Selain itu, pelaku perjalanan internasional juga wajib tes PCR dua kali saat tiba di Indonesia dan setelah masa karantina berakhir.
Jadi lebih baik sudah menghafal sirkuitnya di simulator.
Perdata itu hak masing-masing, Mbak, tersendiri.
Terus kita di situ ada cocktail party yang maksudnya untuk networking.
Data Kementerian ESDM, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi mencatat, selain mengeluarkan abu vulkanis yang pekat, terjadi dua kali gempa embusan.
Dia nggak nambah pemain forward bagus sih, cuma ngambil Anthony doang.
Kalau Lakers mah udah terlalu dalam squadnya sampai pemain cilik aja bisa ke up anjing.
Penjaga tradisional, penjaga hutan aborigin, dan sukarelawan komunitas.
Jadi ada satu momen di hari apa gue lupa tuh di minggu kedua.
Harga kos-kosan rasa villa hanya berkisar satu.
Dokter merekomendasikan untuk memerhatikan kuantitas dan kualitas tidur.
Nasabah tidak perlu khawatir.
Kick out corner, corner nggak dapet nggak dipaksa.
Harus segera memeriksakan ke rumah sakit atau puskesmas.
Kondisinya harus laik jalan, tidak ada stres, tidak dalam kondisi sakit, dan membuat kendaraan itu nyaman.
Yang tinggal di dekat hutan belantara Walpole.
Semoga apa yang lo cita-citain nantinya selain.

Jadi gue mau, Win, jadi gue mau klarifikasi, Win. Gue mau klarifikasi. Oh, iya. Lu protes foto gue ngangkang terus.
Kalau nggak ala-ala yang bajunya kotak-kotak anjing.
Dan kawan-kawan bisa mengagetkan sih di beberapa game gitu kan. Tapi ya nggak tahu sih. Young Bloods ya, Chan.
Berusaha menjadi yang baru, menjadi yang natural, apa adanya gitu. Iya. Jadi kita lebih mementingkan.
Sebagai salah satu ekspresi luapan cinta kepada nabinya, semua dilakukan.
Setiap orang yang digigit hewan harus segera mencuci bekas luka dengan air dan sabun selama 15 menit.
Cukup, Mbak Sri, terima kasih bisa membantu.
Kalau belum pernah makan, ini deskripsi rasanya itu dia.
Awalnya kalau secara statistik doang aja ya, gue ngelihat Doncic sih, wah gila bener nih orang statistiknya.
Benar-benar nggak bisa dijaga sih KD menurut gua.
Masih lumayan ya, masih ada poin-poinnya ya.
Kecamatan Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Dan field goalnya juga oke nih.
Tidak hanya khusus India Muslim, tapi semua.
Mah parah sih anjing. Cleveland mah parah anjing.
Hal inilah yang mendorong tiga anak muda mendirikan Kredibook untuk membantu mengatasi kesulitan pembuatan pembukuan manual menjadi lebih mudah berbasis digital.
Di sisi lain, dokter juga menyarankan melakukan power nap selama 20 menit di siang hari untuk memulihkan energi.
Jadi lu bayangin aja tuh dia nyari lagi, ngulik lagi.
Jadi sesuai dengan itu juga kebetulan nanti kami dalam acara tanggal 7 ini.
Jago banget orang 3 pointnya sial masuk mulu anjing.
Waktu lawan Ja Morant itu kan sampai 40 poin.
Pentingnya sebuah persatuan dan kekompakan umat Islam di tengah kemajuan zaman.
Dan hal tersebut menjadi satu tantangan tersendiri bagi pengelola mal.
Pemain dari mana sih?
Mungkin nanti All Star-nya dibikin lebih serius.
Kan nih gua kasih tahu kenapa, karena mungkin statistiknya kan lebih rendah nih dari musim.
Iya, udah gede berubah aja udah 2021.
Dia harus yang create chances, apa, rebound, assist, semuanya dia itu.
Nggak ada yang individualistis banget.
One of the best outcomes of a BioBlitz.
Oh iya bener, ini fun fact.
Kayak baju tambahan atau bahan apa gitu ditambel-tambel doang, Bo, biar kelihatan gemuk aja.
Bukan ketat lagi, Kak. Jarak jauh.
Tapi ya bener bener.
Pembuatan berkat tradisional juga masih dipertahankan di Pulau Bawean.
Kita coba lihat apa kemudian dan kenapa kita juga harus menggunakan mobil listrik ini.
Dia akan konsultasi juga dengan apa ya, dengan grupnya dia ya Mbak, seperti itu kalau saya ambil kesimpulan pertanyaannya Mbak itu gitu ya.
Di ini kan ditawarin Coach Ito.
Capek, itu yang sering saya lihat seperti itu.
Sebenernya gue jangan lu pernah nonton di situ.
Julius Randle jadi come up banget gue. Dua pemain Play minute anjing di liga. Austin Rivers lah. Iya.
Atau direbus seperti ini nih yang disuka.
Setiap orang dapat berpartisipasi dalam kegiatan.
Ya, jadi itu yang sebetulnya pengen dikonservasi.
Kalau saya masih di posko induk di Manado.
Udah pernah dipanggil Bagir sebelumnya. Iya. Ya, dan timnas senior. Tapi gue nggak tahu ya statusnya.
Yang pertama, kita coba lihat keunggulan mobil listrik ini yang dikatakan cukup ramah lingkungan.
Jadi itu masih banyak yang masih bisa ditangani. Dilakukan.
Sehingga mendorong transisi dari pembukuan manual.
Sebesar 1,5% tahun lalu.
Pak Syahril, ini informasi yang kami terima.
Ya bapaknya LeBron masih anaknya nggak di draft gimana lu?
Saya musyawarah dengan Polsek.
Ngerjain produk-produk sustainability gitu.
Walaupun apa yang diomongin itu bisa jadi secara substansi oke gitu kan.
Jadi seiring dengan apa yang dikatakan tadi.
Indonesia, Masdalina Pane. Assalamualaikum, selamat sore Bu Masdalina. Selamat malam Mas Bram, selamat malam Pak Syahril. Baik, harapannya tentu dalam kondisi sehat begitu Bu Masdalina dan juga Pak Syahril. Saya akan ke Pak Syahril terlebih dahulu.
Penyebab utamanya itu adalah karena mal-mal tersebut tidak mengantisipasi perubahan gitu.

Meskipun ini masih rendah dibandingkan negara lain. Negara-negara tetangga.
Tapi jujur ya, maksudnya ketika Curry gak main, sedih banget sih.
Nolak jalan sama cewek buat latihan.
Saat ini MVP berdasarkan nama belakang anjing.
Kita mengenal ada istilah tokoh agama.
Pembagian ini tidak boleh kembali kepada pemiliknya.
Kayak gitu sih. Mhm. Menurut gue. Trio kemarin kan Paul George. Lalu Ja. Ini kan kita bisa lihat tuh. Kenapa, Ja? Nggak kedengeran, Ja? Yang trionya OKC yang kemarin ada Paul George,
Setelah mengetahui rekening miliknya dibobol pada saat
To actually see things, but they also get to meet other people and learn from the experts, learn from the scientists.
Kelas 2, kelas 3 tuh maksudnya rosternya wah.
Hal ini juga dapat mengubah perang.
Kalau menurut gua, Sedap. Enggak sih, kalau menurut gua, gua lebih suka, gua lebih pilih ini sih, apa yang menang si Washington DC juga ke yang mana yang dapetin.
Hang Tuah atau NSH kalau.
Terutama kalau misalnya KD fit sama Kyrie fit sih.
dan di situ banyak anak muda kemudian yang mendorong menyemangati memberikan masukan gitu
Dan kita hari ini mulai konten lagi.
lalu kita akan mencoba lele goreng crispy
Tahun lalu juga sebenarnya udah ada di roster kan dia.
Apa yang si bagian lutut yang buat kayak.
Aparat gabungan Polrestabes Makassar dan Polsek Panakkukang.
Kalau si itu kan main di Aussie dulu, main di mana dulu.
Kalau misalnya ujung ujungnya Jamar mainnya ke tim besar lagi ya.
Akan mendengarkan dan mengikuti rangkaian acara hingga siang hari.
Sedangkan mereka ini kan growth company.
Untuk terus mengurangi penggunaan plastik sekali pakai,
Edwin Susanto mau danain masalahnya.
Keberadaan perajin gerabah di Banjarbino telah ada sejak puluhan tahun.
Jadi banyak pemula yang banyak latihan tapi tidak berani untuk ikut acara event karena mereka berpikir, wah itu acara serius.
mau nyerap bubur juga bisa
Gak seaktif mungkin Sacramento gitu.
Menyimpan deposit timah yang berlimpah.
Emang berapa kali dapat terus ya. Iya.
Gue tuh penasaran pas dia kemarin ngalahin Spurs.
Telur ayam merupakan sumber protein tinggi.
Bagaimana bisa uangnya kembali gitu ya, Prof.
Nah, Bapak, kalau kita lihat datanya.
Terus ada satu tim lagi, Bo, yang bikin gue kayaknya bisa.
Ada pahit dari bawangnya. Tongseng juga ada rasa asin gurihnya juga ya.
Kayak buat ngerem-ngerem gitu, kayak kerasa gitu sakit dua-duanya.
Sekarang di mana sih orang tuh? Delonte Westnya di mana?
Ke depannya, para penggemar camper van ini berharap agar semakin banyak tempat wisata di Indonesia yang menyediakan camping ground untuk digunakan sebagai tempat parkir mobil-mobil camper van.
Kayaknya lu ini banget ya, Benrico lagi di atas banget lu ya.
Bucks kan notabene kan yang tahun lalu.
Tapi ini Nets peringkat 10.
Nah, ini yang disoroti oleh Mbak Ira. Berarti memang ini yang perlu disoroti atau digarisbawahi adalah mengakibatkan terganggunya kepentingan umum ya, Mbak ya?
Untuk membahasnya saya akan langsung berdiskusi dan menyapa.
Ia mengatakan debat capres ini adalah ajang bertukar gagasan dan pandangan untuk membawa negeri ke arah yang lebih baik.
Para pengusaha Muslim India datang untuk berdagang dan berdakwah.
Kalau baik tadi yang lu ngomong dia di tahun ke-18-nya masih bisa kayak begini, mainnya sih iya jelas.
Iya anjing, siapa yang mau jago nembak begitu.
Mengubah pandangan kita kepada Yesaya lah ya.
Ya, Lex ya? Simple, sesimpel itu mungkin kalau PJ Tucker gitu bisa dengerin podcast.
di 3 point. Itu lumayan. Buset, detik 40-an, gila lu. Maksudnya teliti banget, teliti banget. Gila. Analis ESPN. Gila bener. Akuntan. Gila, itu ini watch.
Kan si Plumlee pindah, backupnya siapa ya? Bol Bol.
Di seluruh negeri, masyarakat berjuang untuk memenuhi kebutuhan hidup mereka dengan inflasi yang berakibat kenaikan harga.
Laki memang kerja keras. Serem. Kerja keras.
Di Kota Semarang ada sampai sebegitunya datang ke Langkat, tinggal cari dokter, tidak punya dokter. Akhirnya kita kasih
Aduh gak tau ya gue, PJ katanya.
Di trade emang. Iya. Cuma kalau Drummond sih gue gak pernah denger ya. Wiseman mana mungkin lah di trade anjing, itu bagus itu.
Anjing itu orang gak bisa lewat cuy dibikin sama si Adams.
Ya balik lagi, saya kan suka OKC.
Jadi kita lebih tahu nanti bakal bagaimana sebelum dibangun.
Maksudnya kita mungkin punya.
Pemilihan pemain asing BPJ nggak gagal ya.
Orang tua harus menjelaskan gambaran mudik kepada balita secara rinci.
Namun tidak ada perubahan pada tingkat dasar pencari kerja selain indeksasi.
Menurut gua sih kagak lah.
Iya, gue ngeliat tuh ada videonya tuh yang dia didorong.
Average reboundnya tuh di atas 13 loh.
Melakukan persiapan yang gimana sih?
Kalau itu sebetulnya mereka launch.
Bingung gua kalau di pas di Boston tuh. Gak ada Sakit-sakitan mulu.

John Wall. Ini gokil banget sih menurut gue sih. Enggak, pertanyaan gue siapa yang memenangkan trade ini, Boy?
Cuman Prakteknya aja kurang.
Research lagi nih tentang DBL yang angkatan lu ya.
Pemberian Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Kalau dia mau nge-shoot lu jangan lompat, stutter step, bro.
Iya, buat ketemu di NBA Final juga iya.
Jadi yang bisa hentiin dia selama ini di NBA nggak ada gitu yo, maksud lu yo?
Foto-foto timnas tuh sebenarnya bisa diatur.
Ini orang yang memang berprofesi sebagai penipu.
Harus reshuffle lagi lah itulah, udahlah musim depan lah.
Mereka cuma perlu untuk mencari pondok atau tempat tinggal. Budaya maupun agama tentunya yang perlu
Ada tips untuk menambah cita rasa kalau untuk menggoreng kerupuk dari pedagang bubur di tempat ini.
Untuk compete masuk ke final sih kayaknya cuma nutup.
Nah, dari siapa digunakan baru masuk kualifikasi tindak pidana yang lain.
Di mana dia ada kontaminasi dari cacarnya itu dan kena orang lain.
Berarti kayak Nowitzki ya, Bu? Iya.
Jadi di sampling area primary forest.
Lu jatuh dari motor?
We are very pleased to see the stage 3 tax cuts in their modified form.
Karena kayak satu dua-duanya tuh pemain yang menurut gue cocok banget sih.
Siap melanjutkan pondasi yang sudah dibangun oleh pemimpin terdahulu.
Sebelum kita bahas apa yang berbeda dari yang lama dan yang baru itu,
Ya aneh lah Bucks lah pokoknya Giannis mah udah nggak banget deh. Kalau kata orang nggak banget deh.
Apakah bersalaman, berpelukan, kemudian berciuman, dan macam-macam lah gitu.
Sebagai pengharum ruangan, demikian juga cempaka.
Hah? PJ. Iya, PJ, PJ terus apa lagi? Lufre.
Jangan di nanti kena orang yang mampu kan tidak ada anunya itu kisahnya.
Oh iya Darto, si Darto gituan anjing.
Lakers ya itu tim pelapis ya.
Kita berikan bantuan setiap ada kemalangan.
Tim tim tuh harus udah karantina.
Di tempat itu, Budi memberikan edukasi bagi siapa saja masyarakat yang berkunjung.
Itu pas pre season apa pas udah mulai sih jalan?
Ya, salah satunya adalah lokasi wisata favorit yang tak begitu jauh dari Jakarta, apalagi kalau bukan kawasan Puncak.
Olahan berbahan telur berikutnya adalah tahu telur.
Untuk membangun suasana semarak perayaan Maulid Nabi Muhammad.
apakah misalkan yang harus kita cek adalah olinya apakah kemudian air radiatornya apakah air hidratasi apakah air kondisi apakah air kondisi apakah air kondisi
Tapi dia terlihat analisisnya tidak akan kita undang lagi ya.
Kayak jalannya kayak abis orang gendut kayak gue abis main basket tau gak lu?
Masih ada pemain lain.
Kayak kemarin kita balikin ke NBA lah.
Sekitar 2 jaman, 1,5 jam.
Umat Muslim India datang ke Tebing Tinggi yang berada di bawah kekuasaan Kerajaan Padang.
Dengan status lu sebagai anak baru.
Karena mereka dari dulu sampai sekarang gitu masih involved di Ika Wirya ini.
2/13 berarti ya? Apa 2/11 ya?
Gak jelas anjing si Irving kemarin katanya gak mau main bangke.
Nah ini tinggal cari si Jokic nih. Kalau musim lalu kan si Plumlee enggak banget ya.
Lebih ke ini sih, lebih ke positive thinking yo.
Terus jadi Manado Independent School sekarang.
Merupakan motif ekonomi dan tak ada unsur politik.
Jadi udah pada istilahnya udah didaftarkan ke IBL dan Perbasi lah.
Kira-kira kalau pemilu itu 14 Januari ya. Kan
Mamalia laut ini terlihat seperti sedang menari-nari di permukaan air.
Mungkin yang kita, kalau gue sebagai penonton.
Yang terutama didorong oleh berkembangnya perusahaan perkebunan Eropa.
Soalnya kalau ada Derrick White itu tipenya kurang lebih sama lah.
Satu lagi Lovre lah.
Mungkin Daniel Salamena yang bakal masuk ke Bima Perkasa ya.
Sebenarnya bisa sih compete, cuma ya tadi kan kalahnya juga kalah overtime kan, bukan kalah yang kalah apa? Bukan kalah yang jauh juga.
Satu kawasan Jati Bening, Bekasi.
Sama superstar yang tipe mainnya forward kan. Dia lebih kan guard. Nah, mungkin si Christian Wood ini bisa.
So far sih so good ya, soalnya kemarin ini Timberwolves itu sekarang ada di klasemen paling bawah karena kan kemarin si KAT kan gak main kan 6 game. Iya. 6
Wajar anjing, lu gak usah marah anjing.
Mungkin acara karena banyak sekali atau menyarankan ibu-ibu tersebut.
Memberikan fondasi yang lebih baik untuk mencapai strong, sustainable, balance, and inclusive growth.
Nah kalau ada Derrick White sebenarnya DeMar DeRozan masih agak bisa lebih tenang dan.
Ya, dari menu yang sebenarnya kelihatan sederhana.
Berarti ini LRT cukup lama ya, 40 menit. Sepeda tadi berapa menit, Om?
Dia bener bener trust the process sih kalau gue ngeliat.
Nah, ingat ketika pulang dari Eropa.
Masjid dipugar pada 1978 dan direnovasi total pada 2004.
Punya si Eric Bledsoe yang oke beberapa tahun ini malah di trade.
Tapi ada pada beberapa orang yang dia alergi terhadap telur.
Di waktu yang sama kita tes dari stasiun yang sama.
Hanya 600 sampai 800 ribu per bulan.
Nah, lu sendiri kalau untuk sama Fernando sama Greens ya.
Kembarannya si Abraham Damar.
Runtutan All Star itu sendiri ada 3 point dunk contest.
Iya dong. Kan gak ada Markelle Fultz.
Ini berkisar antara 200 juta hingga 700 juta.
Di mana huruf X dalam XBB bukanlah nama resmi.
Tujuannya agar meminimalisir kecurigaan bahwa isu ini digunakan.
55 masih adaptasi banget dia katanya.
Makannya banyak banget ya kayaknya tuh.
Dari visual sama dari aromanya.
Itu beda, dia role emang cuman.
Curry tuh lagi di baseline.
Kayaknya jumlah offensive foul dia bakal lebih banyak deh tahun ini.
Akhirnya kalah di play in turnamen sama Blazers gitu kan.
Jadi kondisi ini kita sebut masih dalam tingkat penularan sporadik dan relatif lebih mudah dikendalikan.
Contohnya Satria, setahun terakhir ia tinggal di Bali dan bekerja dari Bali.
Menurut saya dua faktor ini akhirnya diramu dengan baik oleh Cak Imin untuk mendapatkan keunggulan di debat cawapres kemarin gitu kan.
Lembaga pendidikan di bawah naungan Ma'arif Nahdlatul Ulama juga
Masa angkutan mudik Lebaran 2022 bagi para pengguna jasa kereta api akan berlangsung mulai 22 April hingga 13 Mei 2022 mendatang.
Ngomong-ngomong tadi pagi Milwaukee tuh kalah, Yok.
Orang ndak bikin gerabah.
Sudah lu bisa langsung jadi bintang gitu di tim lu.
Tipikalnya playmaker kali dia mau jadi playmaker, Bu.
Tetapi juga kita mendapatkan support dari seperti Kuncoro Rusman Group atau baru-baru.
Aaron Gordon kayaknya mesti.
Waktunya kami menguji kelihayan dalam menembak di wahana shooting target.
Nah sekarang PR-nya Gregg Popovich kalau misalnya emang Spurs musim ini gagal lagi masuk playoff.
Karena dia udah mempersiapkan semuanya.
Waktu itu masuk playoff kan? Ada dia kan? Masuk playoff dong. Ada.
Nama pecel dipilih untuk membedakannya dengan istilah pece.
Maksudnya lagi-lagi ini bentuknya hibah.
Untuk sayurannya ada kacang polong, jagung, wortel, dan daun bawang.
Si LeBron kan lebih tipikalnya sepatunya.
Pertama, kurir akan mengambil barang.
Iya, The Young Bull anjing banget.
Buat teman-teman yang mungkin sering denger nama Mcdayu terus.
Orang nggak terlampau marah sama saya.
Oh, minggu depan baru di itu ya, baru di-publish ya? Heeh. Iya.
Tapi kalau gue ngeliatnya kalau misalnya si super timnya si GSW gitu ya.
Mulai dari sirkuit Mandalika, sirkuit Sentul,
Lalu kan bakal booming lah nih. Towns sama si D'Angelo Russell kan. Not bad sih kalau menurut gue ngeliat si KAT ya masih begitu-begitu aja, masih bagus. D'Angelo Russell ya dengan mainnya kayak gitu sih.
Sangat berguna bagi kehidupan perbasketan duniawi kalian semua. Pertanyaannya Abu udah kayak soal esai.
Rumah ini terus didatangi penikmat kuliner.
Gue sih penasaran sama Brooklyn Nets ketemu Celtics sih. Menurut gue.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Beli 4 bungkus ya, Bu, berarti. Isinya berapa?
Dengan para ibu-ibu yang baru melahirkan.
Ya pemain-pemainnya jadi semua ya. Jovan, Brando.
Biasanya sih Bapak nyampe 40.
Maksudnya bisa masuk kayak playoff gitu anjing.
Untuk lebih menjaga lingkungan.
Karena habis sahur bukannya kita mau tidur lagi, kecuali ngantuk banget.
Lu nonton si Quinn Cook dulu di Warriors juga bagus anjing, makanya diambil Lakers.
Jadi buat teman-teman tebas semuanya nih, kita udah 15 kali minggu, 15 minggu nemenin kalian semua di
Yang terbukti merusak lingkungan.
Hingga saat ini, pemesanan tiket untuk tanggal 28, 29, dan 30 April nanti.
Di mana dalam fardu kifayah di lingkungan 1 dan lingkungan 2 di sekitar masjid ini.
Itu baik yang dimasak maupun yang tidak dimasak.
Perlukah menjerat mereka dengan perdata, Prof?
Menurut gue dengan adanya big man mereka harusnya sih bisa sih Christian Wood itu satu dan si.
Dan ini gue sebelum masuk topik.
Baik, kalau saya lihat dari sini Maggie ya, bahwa memang ini udah breakout, udah di breakout downtrendnya.
Karena tentu dari masing-masing posisi, baik itu Pak Mahfud yang posisinya ada di tengah dan dua lainnya yang ada di ekstrim kanan atau kiri gitu.
Gede gitu ringnya jadi lebih gede. Ini kalau.
Dan kita coba lihat selanjutnya.
Dengan kayak lu macem-macem LeBron.
Ngambil keputusan gitu kan. Apalagi ya.
Kaitkan ini korelasinya dengan musim mudik saat menjelang pasca.
Kalau di sini sumpek gitu ngeliatnya anjing.
Warga Kelurahan Petogogan, Jakarta Selatan ini sempat kehilangan mood.
Cuman kalau di Clippers tuh misalkan dia udah under 5 second udah pasti kasihnya ke Leonard atau Paul George.
Ingin juga ikut mensupport kegiatan tersebut dengan salah satunya mengadakan kegiatan ini.
Anjing beneran ada anjing, baru tadi gua singgung kagak ada.
Tradisi membagikan berkat ini disebut angkaan.
Jadi kalau kita mengkonsumsi tumpeng, ya kita diharapkan akan beruntung, ya kan, akan berada dalam kebahagiaan. Ya.
Emang sibuk apaan coba kan makannya?
Kayaknya sekarang kalau ngeliat Damian Lillard buzzer beater kayak yaudah biasa aja gitu masih.
Kalau sampai terjadi ternyata QE lagi atau ada penurunan suku bunga untuk menstimulus itu,
Baik, pertama kalau saya lihat Bu Megi ya, jadi pertama kita lihat dari kemarin.
Berarti lu dari dulu di kasur mulu nih.
Monster gitu, kayak gigantisme gitu. Cuman.
Misalnya sampai hari H kita karantina.
Yang tentang si James Harden kayaknya cocok sama si DeAndre Jordan.
Reza bilang, Westbrook tuh kayaknya nggak cocok sama siapa-siapa gitu ya. Mungkin cocoknya sama pemain.
Atau masih selamat bisa dipertemukan.
Passingnya ke D'Angelo Russell.
Berarti bisa dikatakan ini kan siapa pun juga bisa mengadukan atau memang lewat presiden.
Jumlah ini tidak sebanding dengan kapasitas kapal.
Tempat makan di Cikole ini buka dari pukul 8 pagi hingga 6 sore pada hari kerja.
Walaupun ada soundbite yang menarik ketika Mahfud MD tidak mau menjawab.
Cuma belum ketahuan ya.
Apa kalau ngomongnya kerpundung anjing.
Oh, namanya tim Jambore. Tahun berapa, Win? Ya.
Yuk, kita lanjut lagi jajal wahananya.
Untuk bisa sesuai dengan selera masyarakat di Jakarta.
Kalau Enggak, gue mau denger ini dulu. Nanya.
Status Gunung Ruang dinaikkan dari level 3 atau siaga menjadi level 4 atau awas.
Gue takut deh lama-lama nih kita pas didengerin publik kita.
Berkat yang mereka buat pun akan dikumpulkan dan dibagi saat akhir acara.
Ini karena saya di rumah sakit swasta, berarti yang saya ceritakan yang di mana saya bekerja, begitu.
Menurut lu siapa nih dari di luar tiga nama yang menurut lu bisa istilahnya?
Nah, Kawhi mah jauh lah.
Insya Allah dengan patuh, sabar, terurai dengan baik setiap aktivitas dari mulai mau menyeberang.
Jadi seri 3 sama 4 nya nih.
Juga ada rempah-rempahnya.
Tinggal kursinya bisa ditarik jadi tempat tidur gitu.
Nggak ngerti gue, padahal cuma satu hari dalam seminggu.
Analisis lu terbaik sih.
Coba kontak Dion deh.
Selama ini Tarsius dikenal masyarakat luas sebagai hewan endemik Indonesia Tengah yang habitatnya hanya berada di Sulawesi atau Kepulauan Filipina.
Masing-masing. Mudah-mudahan cukup bisa mengedukasi dan masih ada debat-debat yang lain.
Emang gue orangnya gitu le, Ceng.
Mulai dari pukul 6 sampai pukul 10 pagi atau sekitar 4 jam saja.
Hingga sampai sekarang mungkin kita ada pembagiannya lebih clear.
Tangan dan punggung saya mulai terasa pegal akibat menahan beban dari gerobak bubur yang saya bawa.
Ya menurut gue juga deserve juga untuk diomongin ya.
Baik, tentu dengan data-data yang terbaru, dengan nanti juga BRI kan hari Rabu nanti akan rilis laporan keuangan.
Kalau gue tetap Milwaukee lah. Itu Enggak, Harden.
Dan kalau di tanah air tercinta ada dua nih kuliner sakral yang disantap di momen spesial.
Ya, amunisi pengganti seorang Indra Muhammad.
Bo, ini Iril otentik denger ini sih nangis sih kata gue. Asli.
Ya, tapi at least dia dengan hadirnya Kevin Durant di Brooklyn.
Kini pengusaha Muslim India telah mengembangkan usaha, menangkap potensi bisnis dari hobi masyarakat lokal.
Cuma mungkin kalau improve yang lain sih.
Steven Adams punya sifat kayak Giorgio Martin, itu dia udah marah itu sama Westbrook. Cuma dia sabar.
Bedanya dia 45 menit, lu 5 menit ya. Bangkit. Iya,
Pilihan 4 orang seperti saya harganya Rp179.000 untuk barbecue.
Ini yang golden brown berpadu sama sausnya yang merah.
Manajemen perusahaan punya cara tersendiri untuk membangkitkan semangat kerja karyawan.
Dewa Komang bangunin. Apa Harry gitu.
Kalau si Zion kan masih ini badannya kayak gua gitu ya, model gua tapi agak ototan dikit gitu.
Kembali bahan komplek disatukan dengan kaldu ayam dan dikentalkan dengan tepung sagu.
Dan selanjutnya kita coba lihat yang keempat, bebas ganjil genap.
Ya, jadi Seth Curry duluan yang ke deteksi positif.
Tahu lah kalau misalnya naturalisasi udah boleh main.
Gue gak tau ya, gue kurang demen sama mainnya Sabda kayaknya.
Pras. Yang punya keluarga lah ya, Boy ya. Siapa lagi tuh?
Mayang ini dulu kita tidak punya pengharum ruangan seperti sekarang, maka kita gunakan mayang.
Iya sih, kembali lagi ke situ. Iya, maka.
Artinya kemudian ini bisa dikatakan lebih rendah 50% emisi karbon yang dihasilkan jika kemudian menggunakan mobil listrik.
Karena aku bilang seperti yang aku bilang tadi.
Depan udah ada vaksin kan, mungkin mulai minggu depan kali ya. Ya, semoga aja inilah istilahnya.
Habitat Tarsius karena alih fungsi hutan menjadi daerah tambang dan perkebunan sawit.
Iya sih. Gue pengen denger dari Edwin sih sebenarnya. Dio nih, Dio sebagai pakar NBA. Iya kan? Nah, ya Dio, coba Dio.
Senin minggu lalu PCR-nya. Senin minggu lalu. Ya, berarti kita
Pengalamannya Howard kan kemarin waktu di.
Melalui ulama besar Ahmad Zain Aldin Ibnu Abdul Al-Aziz Al-Malibari.
Perlu dipantau seperti itu. Soalnya kita sudah kasih penyuluhan pun kalau ibunya nggak mau ya kita akan.
Sama Dozen itu sebuah kelangkaan yang.
Bahwa telah datang cahaya Nabi Muhammad itu ibarat cahaya yang menyinari dunia dan semesta.
Di industri-industri utama tersebut.
Yang mungkin menurut orang lain itu tidak benar. Untuk dirangkai, iya.
Lu jatuh dari motor ya, Bo? Dijahit itu.
Iya, makanya menurut gue bukan timnya KD Kyrie.
Jadi sementara menunggu situasi perkembangan yang ada di lapangan. Demikian.
Tapi untuk ibu-ibu yang saya bandingkan.
Pasal di pelarangan penyebaran berita bohong.
Nah, kadang-kadang sebagian dari kita mungkin masih belum bisa move on dari libur panjang.
Atau hanya sekedar menjaga kesehatan itu?
Dan akan mendekati netral pendapatan selama 5 tahun ke depan.
Statistik e-commerce 2020 yang dirilis Badan Pusat Statistik menunjukkan,
Bukannya dari sebelum-sebelumnya udah main ya dia yang Hang Tuah lawan Prawira apa?
Sudah sampai di stasiun Pancoran, sekarang jam 7 lewat 20 ya.
Berjarak sekitar 8 km dari pusat kota Bojonegoro,
Dengan teman-teman yang menggunakan sepeda road bike nih. Gimana, Om?
Kwik Kian Gie, Prasmul.
Kami beruntung karena cuaca sedang bagus-bagusnya.
Ayo nih, apalagi nih, Ceng? Masuk Indo kali ya.
Dan minggu ini ya prediksi kami.
Serta memiliki tujuan membantu mereka mendapatkan kemudahan melalui penetrasi teknologi digital.
Post foto foto baru lu itu tuh swag.
Nah, itu kayaknya wajar ya kalau udah libur terlalu lama.
Tapi kalau menurut gue emang dia pemainnya kurang lengkap sih.
Hingga memunculkan tokoh yang sesuai dengan harapan masyarakat.
Pendengar, munculnya kecerdasan buatan.
Wah, asiknya kerja dari Bali.
Terutamanya ibu-ibu baru itu.
Heeh. Oh iya. Tapi Cleveland nambah Draymond sih, gue seneng sih liatnya. Lu lihat
Jadi itunya memang berbeda lah begitu ibaratnya.
Yang dilakukan secara tunai ketika pesanan.
Setelah lelah bekerja, bisa santai menikmati keindahan Bali.
Jadinya PJ gak, Bo, gak WB, Bo?
Dibuat secara manual dengan menggunakan peralatan rumah tangga.
Gimana tuh lu melihat Dallas kesayangan lu?
Apa maksudnya nggak, tim besar pun tidak akan menolak itu.
Hamin pertama untuk masuk kerja lagi biasanya ningkatin moodnya dengan dengerin musik.
Kayaknya pada setuju tuh kalau gue lihat.
Makanya lu jangan ikut Prasmul Olimpik mulu.
Sama seperti artinya, kobong berisi hasil kebun seperti singkong dan pisang.
Cuma emang kemarin datangnya mepet aja ya.
Bisa lebih ngeluarin effort gitu.
Ke kanan mati sih. Balik lagi.
Dan ketika seseorang wartawan, jurnalis membuat berita.
Yang kedua adalah virtual account.
Menunjukkan serangan drone otonom pertama terjadi pada tahun 2020.
Tapi kan sebenarnya duitnya itu kan di intermediately sama si marketplace kan gitu.
Rasanya itu pas kombinasi antara gurih sama manis-manis protein.
Eh, tapi ngomong-ngomongin Kyrie sama KD kayaknya kalau misalnya.
Dengan lu sewa 2 jam itu lu dapat akses buat lihat.
Jadi kita Australia, kita para diaspora di Australia khususnya.
Nah, di satu sisi memang berkaitan dengan cakupan dan gencarnya vaksinasi.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Mengisi masa tua dengan membudidayakan jamur tiram.
Sebelum pandemi, Nyoman Rabik mempekerjakan 10 orang.
Ya menurut gue dia pantas dimasuk dalam deretan list MVP ini sih kalau gue melihat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lebih masih nyari menyesuaikan aja, masih adaptasi aja paling.
Karena kalau dimasukin ke aged care.
Pengemudi mendapat instruksi terlebih dahulu tentang bagaimana menjalankannya.
Capek gue gak usah Erwin nih lama-lama.
Para pendengar sekalian, Partai Buruh akan menghasilkan surplus kedua berturut-turut untuk pertama kalinya dalam 3 dekade.
Proyek ilmu pengetahuan warga dapat membantu.
Ini literally sambal, tapi dia agak sedikit thick karena ada si kacangnya tadi.
Mudah-mudahan pemerintah bisa terus menggenjot capaian vaksinasi untuk polio ini.
Cuman ngelihat dari dia di reboundnya, di offense nya juga oke.

Ketemunya peringkat 1 kayak anjing lah.
Dari sisi pemain-pemainnya sini oke-oke sih. Kalau dari Jogjanya malahan enak di Jogja. Nyaman ya.
Tapi Detroit tadi gue liat ini loh, kayaknya oke juga sih.
Jadi salah satu reason karena telat panas itu lah ya.
Atau kemudian sentuhan yang dimaksud adalah sentuhan fisik saja begitu, Pak Syahril?
Meski jumlah toilet ini sangat banyak,
Masyarakat lokal tak bisa mendapat kue dan.
Iya, tapi yang lihat beberapa pertandingan ke belakang nih gimana?
Menang si Sixers gitu. Dan.
Nonton. Kalau di media. Soalnya NBA.
2 hari kemudian setelah KTA diberikan.
Bagi Satria, bekerja dari Bali punya keasikan tersendiri.
Si Alek positif covid, HP-nya juga positif rusak anjing.
Kenapa dinamakan Sungai Purba tadi?
Mendingan ayam yang tua yang lebih terasa ya.
Pokoknya nanti jangan sampai ada yang nggak masuk loh hari pertama.
Kalau gue tambahin tuh dengan rookie-rookie yang sekarang itu kan.
Saya lihat isiannya juga menggunakan hasil bumi dan makanan tradisional. Iya.
Dia di Toronto sama DeMar DeRozan, dia tuh udah kayak gitu mainnya.
Tapi menurut gua ada kemungkinan Sixers bisa ngalahin Nets.
Sementara di rumah, keluarga Mufliha dan Hakim sudah bersiap mengantar berkat ke masjid.
Teriknya matahari Morotai tidak jadi penghalang.
Mungkin Bu Ida dulu itu jadi gagasan untuk menyelenggarakan Senior Fun Day.
Pas siapa balik ya. Pokoknya ada satu orang.
Lu bisa juara. Cuman di Brooklyn yang levelnya turun di bawah GSW squadnya pada waktu itu.
Yang emang lu ada hubungan antara manusia sama manusia.
inilah keunikannya masing-masing lah, punya khasnya masing-masing.
Di mana dana tersebut berada.
Kalau orang yang jahat mah tinggal nyuntik itu kakinya juga selesai sih.
Ya, tentu saja kita harus menghimbau dan melibatkan para influencer ya.
Nah, sekarang saya akan mencoba menjadi pembalap.
Tiap hari pakai tank topan ya.
Sebab menimang ataupun mengayun bayi terlalu kencang dapat berbahaya.
Dia sampe bingung anjing bisa bisanya.
Jadi teman-teman tebas stok nih semuanya biar pada tahu.
Berapa duitnya itu belum ketahuan gitu.
Udah nggak bisa dilawan sih sebenarnya kalau pas dia yang di Warrior ya.
Pokoknya paling cekaknya di Yosef tuh Haji Grill tuh udah paling anjing udah.
Gue agak kurang setuju di votingnya.
Mungkin ini disambungin sama real life-nya apa nih?
Nah, udah. Terus ini mau ganti channel lu gak, Chen?
Tapi yang keren ya, itu kan si yang desain kan Kardashian.
Kan ceritanya gue mau toleransi ceritanya.
Yang mengisi berkat dengan hasil bumi dan jajanan tradisional lainnya.
Ntar kita gojekin makan ke Alex biar dia nggak keluar-keluar.
Yang kita naik turunnya. kenaikan yang terlalu
Dia tuh apa ya, ngomong dia statement apa gitu.
Yang sebenarnya yang mirip sama tim Duncan kan cuma LaMarcus Aldridge ya.
Kayak mungkin ya belum adaptasi atau gimana.
Dengan kalau misalnya dia main sama Draymond.
Karena proses tambang itu kan dia ngambil air dari sungai. Iya.
Ya menurut gue si Tatum pun udah bagus banget sih Tatum menurut gue.
Acaranya agak siang, jam 12 sampai jam 7 malam.
Potensi anak-anak muda Indonesia seperti Gabriel, Christian, dan Deka.
Phoenix Suns ya kalau boleh dibilang sebenarnya.
SMP akhir lu fokus basket? Pokoknya SMP kelas 3. Kelas 3. Nah ini SMP fokus. Ya, dan gue tuh pernah, gue sama Vincent pernah wawancara.
Dan kebetulan kan kemarin juga top skor ya. Cara dia main sih
Sudah tereradikasi untuk kasus polio ini.
Bulan puasa menjadikan umat muslim bangun lebih awal daripada kondisi normal untuk melaksanakan sahur.
Ya mungkin harganya juga banyak yang murah-murah gitu ya.
Mungkin Doncic belum kali ya.
Pak Syahril, ketika tadi Anda mengatakan 24 suspek ini sudah melakukan PCR begitu,
Tapi lu tau gak sih sekarang PSKD tuh ini ya ada e-sport loh Cen, sekarang Cen PSKD Cen ada mata pelajaran e-sport gitu.
Jadi lu optimis gak nih, Ja, untuk menyambut season baru?
Ngikutin jadwal yang dari bulan Maret itu.
Iya, mungkin dia lebih sadar kayaknya lah.
Atau rasa terisolasi itu.
Hill, George Hill. Oh, ada George Hill. Ada George Hill. Dia ganti nomor 3 Chris Paul. Eh, lu.
Beberapa podcaster juga udah sempet bahas juga.
Di bawah juga enak, tinggal naruh doang gitu bolanya. Sebenarnya dari chemistry sih menurut gue udah cukup oke.
Beneran LeBron kayak gitu-gitu mah udah gak usah di vote lah. Biar mereka mereka aja yang nge-vote. Gimana? Terus.
Menegaskan tak akan mengeluarkan dokumen apa pun itu kepada warga negara asing.
Soalnya kalau gue lihat emang Pak Junas ini kan.
Anjing nggak ke print screen, nggak Oh, Mas ada 4.
Terus juga kan ini coffee shopnya sampai malam kan, jadi lumayan lah kalau misalnya balik kerja.
Dan gue bilang ke apa pas gue baca itu banyak yang ngomong emang Spurs itu sebenarnya masih butuh Aldridge, tapi cuma di offense butuhnya.
Apa yang akan dilakukan nanti.
Cuma Jamal Murray-nya masih kurang.
Karena kita tidak cuma batik yang akan dibawa.
Jakob Poeltl, Drew Eubanks gitu, model-model yang gimana sih kalau lu centernya berkulit putih gitu?
FGD yang sudah dilakukan oleh PJ Gubernur, stakeholder yang terkait, hampir 85% menyetujui semuanya.
Tapi Enggak, yang kemarin tetap nggak biasa sih.
Kan nemuin duo yang kayak dulu lah istilahnya kan.
Begitu dia dimasukkan ke DPR,
Kokorok situ aja gue baru tahu.
Dari awal jangan ada sistem voting sih paling benar.
Soalnya dengan lapis keduanya Lakers mungkin ya.
Sudah terdistribusi sebanyak
Dan bukan cuma galeri karena di bawah ada.
Telah sibuk berbelanja bahan bahan untuk pembuatan bubur.
Dan dampaknya juga korelasinya kepada margin keselamatan yang turun selama perjalanan tersebut.
Gue kira yang dua.
Gula merah, gula pasir, dan santan.

Nah, mungkin harapannya gue masukin dia, gue kontraknya di Piston 1 tahun.
Mengesampingkan keluarga lu dulu gitu emang.
Dunia tuh bergantung sama itu sebenarnya.
Kalau gue sih tadi pengennya Curry juga ya, cuman.
ketika dia sudah berusaha untuk mengembangkan keuangan di kota dia menemukan keuntungan dalam perusahaan ini
Ya outscoring terlalu jauh lah menurut gue.
Tapi kalau dia ternyata persalinannya pertama.
Banyak orang percaya makanan bisa loh. Nah, tiap daerah atau negara punya makanan legend tersendiri yang mereka percayai cukup sakral untuk disantap di momen-momen tertentu demi membawa keberuntungan.
Masjid ini didirikan pada 1920-an di tanah yang diwakafkan oleh Kuti Kaka.
Dan memberikan wawasan tentang lingkungan.
Pertanyaannya berarti dulu kapan dia sudah ada?
Nyari center yang sekarang buat main apa fadeaway jumper di mid range gitu kayaknya udah jarang ya sekarang ya.
Ya, mungkin karena alasannya, oh.
Masyarakat Bawean terus semangat dan berbesar hati melestarikannya.
Buat lu di Natal kemarin. Enggak, yang gue Jadi
Angka ini naik 4 kali lipat dari bulan sebelumnya yang mencapai 1.021 unit.
Bu Mas Dalina, bagaimana ketika kita melihat dari perspektif epidemiologi begitu Ibu,
Bagian Doncic ya. Iya, udah nggak bener, udah bawa rusak. Terus skuadnya juga ternyata.
Apalagi ya sebut selain shootingnya, coba sebutin yang bagus.
Jadi sebenarnya ini yang Wiseman nih James apa?
Bersama Sulawesi Utara bisa tampil seperform itu ya di PON kemarin.
Dia bener bener share the ball sih maksudnya.
Energi. Bukan.
Dari rookie-rookie juga banyak kejutan sih.
Nah, untuk semuanya itu dapat.
Misalnya salah satu contoh ada arwana, ada channa misalnya kan.
Gue dalam case gue kayak LeBron gimana cara dia handle temen-temennya, handle timnya.
Dan menurut gue sih ya di balik IBL draftnya kayak begitu, tapi kita harap aja bener kayak Alex.
Mereka sudah terikat gitu.
Tapi pas gue udah mau nyampe depan merah anjing.
Itu maksudnya gara gara lu overuse atau gimana tuh?
Merupakan beberapa negara yang memimpin pengembangan AI.
Badan dia maju-majuin badan gitu, nyari falling gitu.
Sweep sama Denver anjing. Megi gimana?
Penampilan pro pertama di Liga Pro pertamanya kan ini.
CJ McCollum juga lagi hot juga sih.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Derrick Rose kan substitutionnya si Killian Hayes tuh.
Yang boleh masuk kayak up kayak.
Gak yang powerful gitu loh di post play.
Tadi gue sempat baca lagi buku gue.
Hasil dari fokus group discussion tersebut menyebutkan sebagian besar pihak menyetujui wacana pembatasan jam kerja tersebut.
Kali ini yang kurang adalah lu sama Alec, Win. Kalau udah jujur tadi.
Karena pada saat Anda mengemudi lebih dari 8 jam pada bulan puasa,
Maka kendaraan itu mengalami beban kerja yang lebih berat dari kondisi-kondisi normal selain jarak tempuh yang panjang.
Tapi kan yang baru main bareng kan si Harden sama Kevin Durant doang.
Bagi orang Singapura untuk ya melihat bagaimana perbedaannya sambutan Maulud di sini.
Bandar bola boy, bandar bola itu. Oh, iya.
Enggak, Draymond gak banyak cedera zamannya itu. Baru sekarang. Baru sekarang nih dia.
Ya musim ini ya.
Tapi pada pelaksanaannya, apakah mereka melakukannya?
Salah satunya ada terkait dengan kepercayaan.
Warung Cak Sodik Sidoarjo, Jawa Timur.
Baju-baju yang tidak terlalu terbuka.
Pemain dia mesti kontrol.
Mengikuti kelas-kelas antenatal tersebut?
Behind the back fake passnya tuh benar-benar mematikan.
Mediumnya. Enggak, si Montrezl itu.
Pernah baca siapa gitu yang ngomong kalau si Harden tuh gak bakal pernah.
Steve Nash kan jadi punya dua mata pisau yang bisa.
Nah, tapi kalau seperti misalkan yang parah itu mengalami depresi dan sebagainya itu kan harus ada rujukan begitu loh maksud saya.
Nah, sekarang saya ingin mendalami tentang masalah martabat itu.
Mbak Ira ini tadi udah ngobrol lumayan lumayan panjang terutama untuk hak kebebasan berekspresinya.
Masyarakat setempat menyebut kerajinan gerabah sudah ada sejak zaman penjajahan Belanda dan dipasarkan ke seluruh Bali.
Mainnya sama saudaranya si.
Iya, sebenarnya Sixers sudah mulai pertimbangin.
Ntar gue tuh lagi ngeliat klasemen Denver tuh.
Itu adalah 60 tahun ke atas ya, Bu Sony?
An impact. It gives us more information.
Tapi ada satu sih yang menarik sebenarnya gue.
Track record cedera dia kan dari New York juga udah banyak ya.
Lo naik ke atas baru itu masuk ke galerinya.
Atau kemudian dilakukan pemeriksaan BAP secara paralel atau bagaimana, Prof?
Yakni mencapai 733 ribu orang.
Gua masih untuk saat ini, walaupun gua Mavericks banget.
Pulang-pulang ketemu basis.
Penyumbang emisi terbesar di dunia. Hmm, hmm, hmm.
Terus lu yang 2019 itu yang akhirnya kepilih untuk ikut.
Kalau gue baca itu kan baru take off banget ya. Baru.
Yang diduga menjadi lokasi pembunuhan SD bocah laki-laki berusia 11 tahun.
Ball dominan. Jadi Kayak bola tuh harus mulai dari dia, rebound dia, passing dia. I see. Jadi kayak dia main sama Harden ya pasti nggak cocok lah karena Harden juga ball dominan kan.
Untuk lebih memberikan kenyamanan dan juga mengurangi rasa kesendirian itu.
Gue dari yang bubble ngeliat dia nembak pakai satu kaki aja udah ini.
Dari Asosiasi Pendidik Internasional Australia.
Kita harus pandai-pandai nih mengontrol gas agar mesin tidak mudah mati.
Baru berangkat, kesenggol motor.
Dia juga bukan maksudnya yang cuma nyumbang 10 poin, 15.
Kepada orang-orang yang disinyalir atau bisa berkontak langsung kepada penderita.
Selanjutnya masih tentang serba-serbi mudik, tapi kali ini dengan kereta api. Ya.
Terdiri dari beragam tumbuhan, hewan, dan mikroorganisme.
LeBron kan bangun tim baru nih, bangun tim baru sama Bosh sama Wade.
Laharkah, ada lava panas atau apa, Pak?
Saat itu, persenjataan jenis ini berperan dalam konflik lain.
Ada undang-undangnya ya, Mbak Sri ya. Jadi memang.
Meski investasi robot barista masih tergolong mahal,
Dan ia memikirkan hasil yang lebih mendalam.
Tidak hanya oli mesin, tapi sistem mechanical, sistem elektronikal dari kendaraan tersebut.
Godek sekali lompat vertikal anjing. Mainnya kayak Ja Morant MVP dia.
Ya kan nggak bisa lu dapetin.
Siapa Kurucs lah namanya bagus itu.
Spursnya kalah nih kemarin nih. Ai. Oh.
Yang sebelah kan yang paling gede kan si Kevin Durant, Bo.
Dan dapat mengandalkan data seperti berat badan, usia dan ras.
Cuma balik lagi kompetitif.
Government shouldn't be getting stuck in.
Dengan tema yang dibahas oleh panelis, Ganjar mengakui memberikan pilihan yang terbuka kepada pemilih saat hari pemilihan nanti.
Ada tekanan bannya atau seperti apa sebenarnya yang harus kita perhatikan secara detail paling tidak begitu, Pak?
Jadi itu untuk yang di rumah sakit swasta. Iya.
Pada tepas nih kayaknya gak mau ngedengerin nih Yo kalau ada lu lagi nih Yo.
Menikah dengan Bobby Nasution 2000.
Ketidaksejalanan dengan arah utama demokrasi itu adalah ketakutan undang-undang ini seolah-olah defense terhadap lembaga negara.
Termasuk kontak-kontak erat yang sudah ada di sekitar yang bersangkutan.
Dia lebih banyak 3 point juga, berani 3 point.
Dia akan beli hadiah lebih mahal dari cucunya karena mampu.
PSKD pernah juara ini gak sih? Chan, lu 2015.
Udah main di Indonesia aja itu pasti udah juara.
Ada Porzingis gitu kan. Maksud gue.
Rusia, Tiongkok, Israel, India, Amerika Serikat, Inggris, dan Australia.
Pasca karantina, kesehatan pelaku perjalanan akan terus diamati selama 14 hari.
Iya itu. Ya asal jangan jadinya Andrew Bogut aja.
Artinya semuanya itu seolah olah itu kita dapat lihat.
Si Denny Avdija itu waktu masuk ball is life itu wah jelas sih.
Berarti sampai saat ini udah ada berapa klub nih jumlah yang menelpon nomor Lobu Jacob nih? 10.
Ketika matahari tepat berada di atas kepala.
Di sini banyak permainan yang bisa kita jelajah.
Kalau kita bicara gastronomi berkelanjutan,
In investment in clean, renewable energy.
Desainer yang mungkin lebih out of the box desainernya.
Para wisatawan yang sedang melintas kerap singgah untuk melaksanakan sholat.
Dan harus banyak, minimal itu 4 butir telur.
Dan benar saja saldo miliknya raib senilai 15 juta rupiah.
Kira-kira dua tim yang bakal nemenin PJ siapa nih?
Apa pelanggan BPJS tuh dia Porzingis. Terus di musim trade kayak gini dia cuma nge-trade Seth Curry.
Menit dibentuk gerabah pane.
Jadi kalau kita hitung waktu perjalanannya Om, dari stasiun Cikunir 1 jam 6.35 sampai sini 7.05 berarti 40 menit ya?
Ambil bagian dalam tradisi long bumbung atau meriam bambu.
Sejak tahun 2022, jumlah persetujuan visa pelajar telah menurun tajam.
Kalau di bola istilahnya apa, boxing day ya?
Terutama dalam komunikasi politik, terutama ke yang lebih tua gitu.
Sampai sakit atau apa, sayang juga gitu.
Laporan kasus rabies akibat gigitan hewan terus bertambah.
Jadi negara-negara pemilik hutan tropis.
Kayaknya juga nggak juga sih tim-tim lain ya.
Terima kasih Ibu Wida dan Ibu Sony.
Kekurangan mobil listrik ini adalah harga baterai yang masih mahal. Kalau kemudian harga baterai ini kita lihat.
Di blow out ya terakhir sih.
Kalau misalnya di bagian di wilayah sungai ini ada aliran yang sangat dalam.
Oh, tetap macet. Jadi cuma pemindahan jam macet aja gitu, Mbak?
Gimana sih latihannya di Satria Muda gitu?
Untuk yang bawa keluarga bisa di villa.
Gitu gitu.
Nah, Ibu, ini kan ada dua sesi ya. Nah, apakah ini sesi yang berbeda atau sesi sama cuma waktunya yang berbeda?
75%, UPH Surabaya kasih. Hah?
Komitmen dunia menuju net zero pada tahun 2050.
Pada pulang juga atau nanti atau terus full di mes?
Udah mulai nekunin basketnya pas masuk SMP atau gimana tuh? Di SMP.
Cuman kan dia rank nomor 1 kan.
Cuman dia sering ngedengerin si Ali Jaber ini ceramah.
Kematian korban menurut warga setempat memang sempat menghebohkan.
Kalau Giannis ya aku belum pernah ngobrol. Ya mungkin prioritasnya kan money kan.
Dan ternyata lebih dulu nyampe sepeda gitu.
Si Bol Bol juga kayaknya agak susah ini ya masuk ke first team ya.
Ada sekitar 28 spot snorkeling di Kabupaten Pulau Morotai.
Tapi tenang, selain menggunakan alat keselamatan, kita juga akan dijaga oleh petugas.
Keberadaan robot membuat pelaku bisnis berpikir ulang mempekerjakan pramusaji tenaga manusia. Bye bye.
Akan meluapkan euforia kesempatan yang ada.
Nah, itu maksud gue. Jadi kalau misalnya suruh milih Hang Tuah atau West Bandit.
Tarsius dianggap rentan akan kepunahan atau vulnerable.
Yang pasti LeBron kayaknya kalau Edwin kan. Iya, kayak enggak.
Kok bangke. Berarti Jatuh dari motor kaget anjing bangsa.
Nah, karena Mbak Ira ini sebagai jurnalis.
Iya makanya jadi lebih tebel gitu.
Berlebihan. Berlebihan memang selalu tidak baik ya.
Pada saat itu yang sebagai pengurus utamanya adalah Tuan Muhammad Bawah.
Bayangkan, tinggal di Bali, kerja di depan laptop,
Sama kayak umbi-umbian yang udah gede di bawah tanah tapi nggak kelihatan.
Ia memiliki segudang pengalaman dengan memulai karir sebagai product manager di sebuah perusahaan swasta.
Ya nothing lah buat dia gitu.
Sebenarnya lebih susah mempertahankan daripada membangun.
Soalnya semalamnya itu setahu gue kan ada dua tim ya.
Kita ada 5 rumah, satu portal, yang mana tiap rumah tersebut punya ceritanya masing-masing.
Siapa yang ngomongin nanyain Mavericks gimana?
Atau dilempar ke atas.
Jadi dari anggota timnas itu coach cacing jadi nggak ikut ke Qatar kan waktu itu kan. Nah itu waktu itu pemusatan latihan itu di weekdays doang.
Betul. Kalau ditanya yang paling aman,
Mungkin seorang MVP itu.
Ada yang kulkas, ada yang dispenser, tapi akhir-akhir ini dibatasi.
ketika dia sudah berusaha untuk mengembangkan keuangan di kota dia menemukan keuntungan dalam perusahaan ini
Ada konservasi penyu segala macam.
Iya, dia untuk substitution kayaknya lebih oke deh.
Ya semoga kita harapkan dapat kesempatan ya.
Soalnya kepo gitu kan, ini hits banget di TikTok ya.
Cuma kan kalau misalnya nanti masuk playoff baru.
Sementara anaknya tak bisa bersekolah di sekolah negeri.
Super power, tapi kenyataannya dia juga nggak begitu. Belum.
Mevri dan juga Rizky serta pemirsa di rumah bahwa memang saat ini kondisinya cukup padat atau bisa dibilang terkunci begitu karena memang kendaraan yang berada di sini tidak bisa bergerak sama sekali.
Hasyim pun menegaskan KPU akan bertanggung jawab atas kebocoran data yang ada jika memang yang bocor itu merupakan data yang dikelola.
Calon presiden nomor urut 2 ini mengaku
Wah, gue mah mau dibilangin apa aja nyantai aja.
Tetapi kalau memang itu permintaan dari keluarga ya mungkin.
Iya. Eh, tapi ini disclaimer lagi ya.
Pendengar, analisis yang dilakukan oleh para ekonom di NAB atau National Australia Bank.
Lu untuk main IBL gitu kan lu udah tahu sendiri dia.
Kemudian untuk membahagiakan mereka.
Masjid Al-Mukhlis berperan penting dalam proses masuknya umat Islam India ke Sumatera Utara.
Tapi ini boleh nggak sih, Mas Ardi?
Memang fun walaupun yang confirm undangan itu lebih dari 60.
Martabak telur. Itu restoran itu udah lama.
Clarissa Aradia, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Vincent, kalau Anthony. Kalau gue sebenarnya ada dua sih.
Terus kalau benyang bin ngalus lah. Sing nyidang mereka.
Nggak cocok, beda tipe, beda tipe.
Dalam memecahkan masalah dan mengambil keputusan.
Walaupun kalau kita telusuri dari asal-usulnya.
Dengan hati yang putih dan bersih.
Inilah walaupun kita udah lolos ke FIBA Asia Cup nanti kan tetap kita perlu kemenangan ya San ya.

Kan aku pernah ngerantau juga waktu kuliah di Surabaya. Nah, jadi kalau
Ini kan yang juga disampaikan oleh.
Harus mengadukan ke siapa.
Enggak juga sih menurut gua.
Ke mana saja, ke mana saja dan sebagainya.
Contohnya, jadi mungkin lebih cocok melihat desainer-desainer yang memang akan membawakan wastra Nusantaranya gitu.
Oh, Batum. Kalau Batum juga.
Tapi juga bisa buat pembangunan juga. Ya.
Kalau ngomongin Damian Lillard dia juga berapa tahun, Bo? Nggak maju-maju.
Tapi kalau ngomongin Blake Griffin sekarang shoot attemptnya lebih banyak daripada dunk ya.
Kita juga mau wawancari salah satu pemain debutan nih, Chen.
Kita akan mengalami penurunan ketika melakukan satu aktivitas terus menerus.
Kayaknya di preseason ini cuma dua tim deh yang menarik perhatian ini masyarakat NBA semua.
Clippers tuh akan jalan kalau offense-nya mulai di.
Termasuk resiko yang bisa terjadi.
Ini ada fun fact nih, kemarin kan Maradona kan meninggal ya.
Kalau kita meminjam dari transportasi umum, misalnya nyewa, itu juga agak besar biayanya gitu loh.
Kan kalau kita kan nungguin the first.
And their parents come as international.
Jalan ya IBL. Ya kan? Gue sama Vincent tuh udah nyiapin konten, nyiapin jadwal-jadwal IBL apa.
Ratusan orang yang geram terhadap pelaku penculikan dan pembunuhan bocah 11 tahun.
Jadi ini katakanlah merupakan acara tahunan ya Ibu ya, karena yang untuk festivalnya itu.
Courtnya si Augie ya bu yang one on one.
Nah, itu si Jakob Poeltl itu kebalikan sama Aldridge.
Hormon dalam tubuh ibu setelah melahirkan itu kan belum normal kembali.
Kunciannya emang nggak ada. Tapi.
Yang sebenarnya di Cita pun gak works ya tuh berdua. Nah, gue
Tuh di NBA harusnya udah 14 atau 15 musim lah ya. Bawa laptop Cuman berarti.
Dari total luas Pulau Belitung.
Sejak mengenal Credimart, omset penjualannya mampu membukukan laba lebih dari
Mungkin kalau gue lebih ke ini sih, Damantas.
Itu Patty Mills sih 3 game ini sih dia nembak 3 point sih kayaknya.
Ya mirip lah, cuman handle-nya aja kurang. Kulit sih udah mirip warna kulit.
Jadi ini hubungannya sama persiapan.

By the way gue ini ya, maksudnya gue juga agak sedikit kaget ya pas gue lagi abis bangun tidur itu ngelihat berita kalau si Harden ke Brooklyn.
Gula merah 4 bungkus.
Tadi berarti di Citra Arena itu pelatihnya juga pelatih sekolah lo apa?
Terakhir tuh dia masuk langsung. Iya, itu sih cuan banget loh. Jauh sih itu. Iya, tapi kan yang namanya orang punya form kan gak mungkin tiap game 40 poin, ya itu temen-temennya.
Ya, mohon maaf makin ke sini quotes-nya tidak ada.
Warga, saat ini tersisa dua usaha kerajinan gerabah tradisional di Banjar Binoh Kaja dengan karyawan.
Misalnya jatahnya kita akan punya posyandu di tanggal
Yang membutuhkan fasilitas toilet umum saat berada di rest area.
Di season depan kalau emang ada yang main di PJ gitu.
Muka-muka kayak gini ngajarin gue di English First.
Bahwa apa yang dilaporkan dari 18 orang itu sama.
Segera menyapa Ibu Ayu Ningtyas, bidan dari Rumah Sakit Swasta Telogorejo, Semarang. Selamat siang.
Nasi putih, lalap, dan yang paling penting sambal terasi.
Semangat, ayo dibantuin, dibantuin.
Tanpa Markelle Fultz yang ACL.
Tidak dapat dikelola dengan baik.
Di Washington DC kan nggak juga kan, belum tentu kan, ya nggak sih? Iya. Betul, bukannya nggak mungkin ya, tapi belum tentu. Nah.
Nanti ya misalnya rilis laporan keuangan.
Sehingga tidak akan bertubrukan itu.
Berbelanja online rentan membuat konsumen kecewa saat barang yang datang tidak sesuai ekspektasi.
Gue mungkin kemarin kalau misalnya gue tarik ulur ke belakang, waktu itu kan gue bikin polling di Abastalk ya Chen ya.
Meskipun kemudian di penjelasan.
Nah, pernah nggak Anda mengalami hal seperti itu setelah libur panjang?
Waktunya berbelanja aneka kebutuhan lain.
karena memang ada pembelas itu
Posisinya Mahfud MD yang cukup kadang kanan kadang kiri ini juga berpengaruh.
Dalam sebulan ada saja pengunjung yang datang.
Nah, kita tuh menduduki peringkat.
Kalau di bubble kemarin nggak banyak traveling jadi nggak kecapean.
Ada orang yang setelah melahirkan mereka melakukan latihan-latihan tertentu.
Jadi KPU tunggu, kita kan belum bisa simpulin.
Ini kalau kita lihat beberapa unit mobil listrik yang terjual walaupun intensitas penjualannya juga cukup masif beberapa atau satu tahun terakhir ini.
Pasti, pasti dong, Lem. Semua kan latihan.
Shaken baby syndrome disebut lebih rentan terjadi pada bayi yang berusia di bawah 18 bulan.
Kualitas tidur perlu diatur dan dijaga dengan melakukan ritual tidur.
Sebelum ke ini, ke jurnalis ya, Mas, ya.
Mas, bisa dibantuin, Mas. Oke.
Hal ini yang memicu munculnya baby blues.
Barisan lumba-lumba ini berbaris rapih menjauhi bibir pantai.
Ya lebih ke stylish lah kalau Juan kan.
Brooklyn ya? Mungkin. Mungkin. Kalau gue.
Ya, terutama yang game terakhir ya, Win.
Obat-obatan balita juga tidak boleh tertinggal.
Sehingga melalui proses yang dikenal sebagai ilmu pengetahuan warga.
Percaya sama hal-hal gitu kan mungkin bisa protes juga.
Dokter spesialis anak Rumah Sakit Hermina Pasteur Bandung menyebut,
Jadi hari ini kita mau bahas full NBA ya. Iyalah. Full.
Yang memiliki kadar kolesterol normal dan makan menu gizi seimbang.
Dan begitu berada Faris yang di posisi pertama kita lihat.
Tapi kalau soal Anthony Edwards dia kurang wise sih menurut gue gara-gara mungkin.
Tentang ya kurang lebih kadernya Sandi lah ya selama di basket gitu.
Nah, Indonesia sendiri pun juga tidak bagus kan?
Karena tidak setiap orang mempunyai dokter pribadi kan.
Untungnya game terakhir si Anthony Davisnya lagi bagus aja kan terakhirnya tuh. Ya. Benar, benar, benar.
Masang videotron buat Cak Imin, dan kemudian soal diculik ke Rengas Dengklok gitu-gitu.
Nih gue quotes-nya ngambil dari Insinyur Soekarno nih sebagai proklamator negara ini ya.
Kemudian menjadi bintik bintik hitam.
Sama kayak kita lihat dong itu demen demen demen.
Dampaknya apa saja Pak yang terasa dengan erupsi yang semakin besar?
Golden State masih bisa inilah.
Lu berarti SMP itu udah bela klub gitu belum sih? Atau belum?
Mas? Misalnya apakah buat pembangunan-pembangunan jalan tol gitu?
Banyak falling sih. Benar, benar.
Ya kalau kayak gitu tim tim besar dong yang menang.
PBB, sistem senjata otonom menemukan, memilih.
Atau kurang dengar berita dari siapa.
Bahasa di NBA-nya tuh kita banyak bahas Brooklyn nih, Brooklyn.
Ngurus semuanya dipindah dari Bandung ke Jakarta atau misalkan.
Iya, skill setnya sebenarnya mirip.
Gue ngerasain apa yang mereka rasain juga.
Terus ada Russell Westbrook yang nggak tahu salah pindah tim atau gimana.
Yang pakai kacangnya lah, terus tongsengnya juga agak crunchy-crunchy lah.
Yang sekaliber dia pemain pro gitu.
Ya kan? Model-model Hornets kan siapa sih yang dari dulu ngeliatin highlightnya kalau nggak ada Kemba anjing.
2 tahun terakhir lah lu masuk squad 3x3 SEA Games.
Dari kegiatan yang dilakukan kan itu?
Tapi komposisi bahan campurannya sangat kompleks, mulai dari sayur-sayuran hingga daging.
Kalau misalkan semua jam operasional kerjanya sama, otomatis kita berangkatnya juga barengan dong.
Ia bersama istrinya tak bisa mendapatkan pekerjaan.
Jadi telur tidak secara langsung membuat bisul atau furunkel.
Di mana ia mengelola Walpole Wilderness BioBlitz.
Lakers itu Bucks. Kenapa Kenapa tuh? Kenapa? Gue ngerasa kayak sebenarnya gara-gara ada kesamaan juga sih antara gue sama Giannis.
Ada Coach Yobel juga kan di sana.
Pemilihan yang kotor ya, prakteknya itu banyak masalah.
Oke, baik. Terima kasih banyak, Pak, atas informasinya pada malam hari ini atau pagi ini.
Jadi kalau orang ketemu Tarsius maka ada istilahnya buang pelor.
Tapi jadi yang paling muda di mes SM gimana tuh saat berarti pertama kali itu?
Kalau McDayo ini salah satu orangnya yang ini nih.
Bakal menurut gue sih dia bakal cukup menghibur ya.
Begitu Anda masuk kota tersebut, sebelum balik kembali ke kota kita,
Juga digunakan Budi sebagai tempat pengawasan.
Saya minta warga negara Indonesia.
Tapi itu putbacknya tentang timing sih, Ja.
Ada kenalan di Surabaya atau gimana?
Di tahun ke-18-nya masih perform kayak gitu sih gila gue bilang.
Juga tuh hampir semua main ya. Kalau nggak salah Bonville main tapi nggak terlalu banyak. Iya. Gue sih masih sih.
Atau aturannya yang untuk menghindari kelelahan dari para pengendara ini agar terhindar dari kecelakaan lalu lintas juga.
Kebanyakannya itu sudah tidak menggunakan bahasa ibunya lagi.
Tapi karena kami pikir mungkin justru malah Jumat malam lagi cari hiburan nih kan besok bisa sleep in ya Bu.
Nah itu gue bisa diperdebatkan lagi tuh di antara Hang Tua atau West Bandit.
Peringatan dari Sufi bahwa akan ada ganjil genap itu perlu diwaspadai, jangan sampai nanti niatnya mau liburan malah ketahan dan nggak bisa senang-senang.
Hans tuh bukannya di atas lu satu ya, San ya? Hans 2010. San.
Kalau nggak bahaya mah ya ditungguin aja anjir pasti.
Ini kalau saat kira-kira sekarang gue ngelakuin trash talk nih, kira-kira impact-nya bakal lebih gede nih.
Misalnya Jamar sama Biboy bisa main.
Kalau lu mengharapkan yang lebih ke Kristaps Porzingis.
SM lawan Louvre sama SM lawan West Bandit tuh. Kalau gue SM sama Prawira kan udah pasti ya. Kalau SM itu menurut.
Belum ada leadernya juga gitu. Buat leader paling yang paling tua siapa? Ada Koming doang ya. Koming.
Campur bahan-bahan di atas adonan kue hingga padat.
Itu mah gue rasa ya yang kram bukan si Curry-nya anjing, itu yang ngambilin bolanya anjing di bawah bangsat.
Ya cukup gampang diterobos lah.
Ayunan yang terlalu berlebihan.
Sebenarnya hanya segelintir yang hampir mati dan punya masalah sulit menghadapi dinamika perubahan zaman.
Cuma dengan tahun ini suku bunga diprediksi akan mulai stabil.
Sedangkan ketika dengan Mas Gibran itu kan akhirnya hanya gimmick-gimmick yang ya harus meladeni bocil lah gitu.
Mungkin kalau Luka Doncic bisa datang sih boleh tuh.
Gue kira ada Donatello Donatello nya lah.
Beberapa episode kemarin kan si Edwin ada sempat ngomong.
Tapi Za, lu ngomong tentang Kelly ya.
Gimana aja lu merasa kehilangan gak? Nggak.
Masih gimana ya, entertain gitu loh.
Sekitar 100 pedagang bubur di Desa Sumberjaya, Tambun Selatan.
Yang ketuanya merupakan suami dari adik Jokowi alias pamannya sendiri.
Kurang serius lah Clippers mainnya kurang intens.
Terima kasih semua yang udah dengerin ya. Sampai ketemu next weekend. Terima kasih semuanya. Happy Sunday. Dah. Bye. Sehat-sehat selalu. Sunday.
Debat ini telah menjadi agenda resmi yang wajib diikuti oleh setiap calon presiden dan wakil presiden.
Mari kita sambut si anak SM.
Kalau melihat scrimmage game dengan mereka sudah mainkan.
Mulai dari pameran hingga latihan para pembalap.
Harga seporsi bubur tergolong ramah di kantong, Rp10.000 saja.
Menarik, menarik. Tapi lu berapa bersaudara berarti? Apa lu anak tunggal?
Yang Dikelolai oleh masyarakat dari desanya di Bawean. Pertahankan terus. Kehadiran kami di sini juga sebagai bagian dari sebetulnya.
Segala macam. Luke Kennard yang waktu yang dari Duke itu bukan sih? Detroit, Detroit.
Tapi Joe Harrisnya udah keburu passing. Ya.
SBS Program Bahasa Indonesia.
Ada yang kerja 10 orang. Orang dah bikin gerabah, capek, udah tua-tua.
Aduh mau masuk, aduh kok kayaknya kepala pusing, segala macam gejala fisik itu ada tuh, jadi deg-degan.
Suara berbeda itu didengarkan, dilihat, dilihat apakah itu sesuai, ada hal yang baik atau tidak.
Oke, langsung kita undang aja Giorgio Martin hari ini.
Kita melakukan podcast ini, tag podcast ini dengan protokol kesehatan yang amat ketat ya.
Dan mencatat spesies di wilayah lokalnya.
Tapi pas lagi itu kalah 20 poin anjing.
Ada yang gemar menyantap bubur untuk sarapan.
Buat kasih Anthony Davis main, buat dia main, buat si Kuzma main, dan yang lain-lain kan.
Bisa lebih jago dari Paul George, gue bilang. Itu Paul George kan udah ngejaga dia di kiri.
Tapi zaman lu itu smp 44 nya.
They do the jobs that a lot of young Australians won't.
MU aja 9-0, Bo. Apalagi?
Sejauh ini ya, sejauh ini lu berlatih.
Sebelum Patriot lu diundang SM supaya jadi practice player di.
Kedua, mereka itu masih fundraisingnya masih cukup besar di biaya promosi.
Meminta KPU bertanggung jawab atas dugaan kebocoran data.
Mendingan masukin dia lagi tuh asli. Kalau.
Atau suatu peraturan pemerintah.
Kalau orang yang tidak mampu kan kisahnya besar kan.
Karena saya tahu selama ini sepak terjangnya itu betul-betul membantu para anggotanya.
Ya balik lagi ja, kayak yang diomongin sama si Coach Ricky kemarin kan.
Itu kan timnya kan Indonesia Patriots yang angkatannya saya kan.
zahlen namu aja pesani tirnya bukan hal yang isa seriasi turun di polisi orangly karena apa wat couple tuh bitches
Tidak ada proses pembersihan segala macam. Nah, itu yang nggak boleh. Itu yang menyebabkan pendangkalan. Pendangkalan. Nah, dan kemudian ekosistem.
Para ilmuwan melakukan penelitian lapangan dan survei.
Senang banget bisa dengar nama Sandi Ibrahim join di rosternya timnas.
Apakah dia butuh Dame time, Edwin?
Kalau lawan yang sekolah sekolah.
Dia bakal bikin versi Lakers back to back.
That occur here that occur nowhere else in the world. So we've got plants and animals that are found nowhere else. And there's a huge
Paling tidak membuat suatu identifikasi.
Saya tuh paling suka sebenarnya satu uang dompet elektronik.
Itu gokil banget tuh yang buzzer beater itu parah.
Tapi menurut saya tidak penuhnya berdasarkan posisi itu.
Orang-orang yang anggapnya. Ya.
Hamparan air laut seperti menyatu dengan langit yang tak kalah birunya pagi itu.
Rupiah. Masuk.
Harga Pertamax Dex juga turun dari Rp16.200 menjadi
Itu nggak hilang dari diri saya sendiri.
Istilahnya MVP kandidat juga.
Kalau dari demokrasi itu kan kita melihat bahwa semua orang itu bebas berekspresi dan berbicara.
Gue nonton. Ini lu sebelum ada James Harden main? Apa? Sebelum James Harden main? Ya, dia main sama dia nggak main.
Kita melihatnya itu bahwa yang terjadi di KUHP sekarang.
Mereka semua nggak bisa tuh foto tangannya dua.
Pokoknya mah teman-teman yang penasaran sama obrolan kita tadi datang aja langsung lah ya.
Tentunya ada beberapa tanggal yang menjadi favorit.
Jadi sebelum debat cawapres dikatakan akan ada surprise.

Kalau terpapar, maka sulit kita untuk mendapatkan generasi yang produktif dan berkualitas.
Kayak gitu-gitu tuh yang gue suka.
Waktu senior year aku nggak ikut DBL kan.
Orang nih gue liat-liat nih.
Ngeliat si Aldrich anjing jijik gue lambat banget anjing. Berarti.
Kalau soalnya masalahnya kan berita.
Setelah itu kita goreng kerupuk dengan tambahan perisa ikan atau udang.
Namun, uang yang mereka keluarkan terbukti memberikan manfaat ekonomi.
Soalnya kalau gue liat rosternya sih gue cuma kenal.
Penuh ini, anak-anak juga sudah pada pergi.
Terus di bunganya bisa ditaruh telur.
Menurut pemantauan dari Bu Ayu lagi.
Oh, si Garland shooter gitu?
Jadi bentuknya seperti ini, berkat yang menggunakan wadah tradisional cepo.
Bagi masyarakat terkadang mereka dengan kehidupan yang
Ibu bagaimana untuk ini mengetahui semuanya itu?

Mereka mungkin sudah boring dengan kondisi saat ini di Jakarta.
Peserta menjelajahi kawasan alami yang ditentukan.
Dari season lalu emang dia udah jadi bintang sih di Portland.
Pemerintah menetapkan kejadian luar biasa atau KLB polio menyusul ditemukannya kasus di Pidie Aceh.
Maka semua berpikir bahwa kita hidupnya dari tambang.
Gue yakin mereka abis nipu orang anjing, ini makan enak.
kalau kita bandingkan dengan lrt jakarta atau lrt jakarta itu masih dua puluh menit ya
Matahari perlahan bersinar di ufuk timur.
Nyetak poin banyak gitu. Lagian.
Kalau puasa, saya sarankan jam mengemudi tidak lebih dari 8 jam.
Dalam satu hari depot ini tak kurang menghabiskan.
Eits, jangan takut dulu, hiu-hiu ini sudah terbiasa kok berinteraksi dengan para penyelam.
Tapi menurut gue kalau lu bilang.
Untuk itu Budi Setiawan merintis Taman Wisata Alam Batu Mentas.
Karena itu seperti melambangkan kesedihan.
Terpilih menjadi Wali Kota Solo periode 2020.
Kan beberapa seminggu sebelumnya kan. Dia bilang apa tuh?
Wahana pertama yang akan kami coba adalah buggy off-road.
Bunga tunggul juga melambangkan sifat kasih sayang terhadap sesama umat Islam dan sesama manusia.
Dari rumah. Jadi peran bidan di desa itu memang selain kita melakukan kegiatan orangnya datang,
Lo ada omongan nggak ke mereka?
Karena dia kontak dengan MAL 24, kasus ke-24 di Malaysia.
Maksudnya buat para awam aja gitu.
Ingin sekali membahagiakan mereka.
Atas dugaan kebocoran data pemilih pemilu 2024.
Bukan trial sih sebenarnya, practice player aja.
Kevin Durant, ya dia milihnya sebelah Vucevic.
Di beberapa game ke depan.
Sebelumnya, Ditlantas Polda Metro Jaya mengusulkan kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta terkait pengaturan.
Dan langsung menduga pasien ini adalah suspek dan dilakukan PCR.
Ini Shaq O'Neal kan gitu kan. Tapi
Dengan segala peralatan elektronik yang ada di dalam mobil, masalah kelistrikan harus benar-benar diperhatikan.
Nggak tahu nih, kan gue nggak kenal ya.
Ya, hal yang bagus lah ya, istilahnya Bulls mulai kembali ke track lagi, pelatihnya juga kan Billy Donovan.
Dia bisa drive, dia punya lompatan tinggi juga. Jadi menurut gue cukup lengkap lah, komplit lah gitu.
Namun perjalanan membuat bubur ternyata memakan waktu hampir semalam suntuk.

Aduh, didekap-dekap sampai pulang.
Siapa ya kira-kira? Keinget Lo isi siapa, Ja? Gua bingung nih antara Brooklyn, cuman Brooklyn kayak aduh, gua gak
Gitu kan. Ternyata malah fall in.
Tapi banyakan rebound sama poin.
Pernah nonton di ini apa sih?
Berarti dengan adanya Embiid yang makin gila.
Dan juga berduka cita buat mungkin ada saudara atau teman atau bahkan keluarga yang telah.
Walaupun banyak fans Spurs yang sangat sebel sama dia karena lambat banget sih.
Eh, tapi kalau lihat si James Harden makin ke sini juga ya.
Dan model partisipatif ini menurut saya menjadi semacam apa ya, menjadi klimaks akhirnya ketika penampilan Cak Imin juga seperti yang diharapkan gitu kan.
Atau segala macam. Jangan sakit hati.
Itu dia punya biaya fardu kifayahnya kita biayai.
Di atas rata-rata pemain lokal yang.
Cuman kita berusaha jangan sampai hilang.
Menkominfo turut menyelidiki kasus kebocoran data pemilih KPU bersama aparat penegak hukum, Badan Siber dan Sandi Negara, serta KPU.
Main juga musim kemarin. Wah, Terus di trade sama Westbrook yang notabene Westbrook sebagai bisa dibilang
Pelaporan sudah panjang, penyelesaiannya panjang.
40 poin. Yang support dia kanan kiri.
Kita kasih ke Los Angeles Lakers dulu lah.
Belum adanya Derrick White menurut gue belum lengkap lah.
Ya, terharu sekali karena kita mengadakan program untuk lansia.
Atau maksud saya di tempat pertemuan tersebut.
Sementara bagi pelaku perjalanan bisnis atau wisata, bisa memilih hotel karantina yang ditunjuk pemerintah.
Karena bayangin aja, saya baru tidur malam jam 11. Terus harus bangun pagi-pagi buat masak, terus sahur kan dari jam
Apa aja sih 14 pasal krusial yang
Tapi gue ngeliat Denver Nuggets dia 1-4 loh sekarang, cuma menang sekali ternyata.
Tapi Luka lu tadi juga gila. 2 hari lalu. Ja. Apa? Luka gila. Oh, iya dong.
Walaupun dia average nya 32 itu gokil sih menurut gue.
Berarti kan kalau gue ngeliatnya ya.
Kalau ngelihat Iya, tetap nggak berjalan dengan baik ya.
Benar-benar jadi pelajaran ya sepertinya untuk Cak Imin ya, Pak Kunto ya.
Kalau di Indonesia itu bagaimana pelaksanaan cuti hamil itu?
Susah sih emang kalau draft-draft kayak gitu, apalagi juga kayaknya belum ada standar standar yang tetap gitu lah ya.
Menteri PPN Kepala Bappenas Suharso Monoarfa belum dapat merilis nilai proyek tersebut.
Berapa kali 3 point, 40 poin, berapa puluh poin anjing, 7. Iya.
Entah ke Miami ya dia pindah ya.
Proyek LRT di Bali rencananya akan dioperasikan oleh PT KAI sebagai pengelola dengan membentuk manajemen baru layaknya yang diterapkan pada LRT Jabodebek.
Dia suka merangkul pemain yang dari bawah, Bu. Humble, be
Agak susah kalau adjustment sama.
Dan dia dianggap pahlawan lah untuk pahlawan lingkungan lah.
Terus mereka enjoy banget sih waktu latihannya.
Lu ya. Kebanyakan Holy Wing Gading Serpong.
Mungkin bisa seperti gangguan suasana hati yang dialami ibu setelah melahirkan.
Kayaknya ya kalau untuk ngelihat kedalaman squad kayaknya agak susah ya untuk ini Lakers.
Kayak ya nggak menang-menang gitu kayak.
Masih kalah loh itu lawan Raptors.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Kembali lagi bersama kita berlima.
Kenapa kami harus pisah session 1 dan 2?
Catering Chilipari ini cukup terkenal.
Varian XBB pertama kali terdeteksi pada seorang perempuan berusia 29 tahun.
Boleh ngasih angpau ya? Kalau enggak sih, tergantung.
Statistik yang dibuat Alec berdasarkan nba.com kan.
Iya. Enggak, Satya Wacana merah.
Emang dia follow-nya akun-akun kayak gitu, Bo.
Walaupun di abad kedua.
Untuk penyakit-penyakit yang bisa dihindari dengan imunisasi.
Tweet lu bisa ya dibandingkan sama game hari ini.
Kita sama-sama tahu lah di Kalimantan ada banjir, di itu ada di It's under COVID.
Melawan tim yang super team gitu kan, tapi.
Kerja dari Bali ini sudah dijalankan oleh para pekerja swasta loh.
Seru kan santap tumpeng bersama ketupat?
Untuk membuatkan mobil balap seperti yang dipunyai oleh pembalap tersebut.
Kita juga kemarin kan memang di awal tahun sempat ada koreksi dalam di IHSG itu kan.
Kedua adalah asas kelayakan, kepatutan.
Ya kan ya lebih ke fundamental gitu gitu.
Lu jangan ini, jangan meremehkan.
Pekerja swasta di Jakarta ini menilai pengaturan jam kerja tidak akan mampu mengatasi kemacetan di ibu kota Jakarta.
Ada yang bilang kampas koplingnya nih habis dan segala macam.
Dia pengganti, menurut gue pengganti Derrick Jones di.
Gue bingungnya kayak ngaca aja anjing.
Ya sekali lagi kan ini kan MVP kan gelar perseorangan ya, bukan tim ya.
Jarrett Allen, Caris LeVert kan semalamnya lagi bagus gitu.
Eh, tapi ngomongin Spurs ya, Bo. DeRozan sama si Patty Mills sih clutch banget loh.
Nah, ini kalau untuk saat ini dalam satu hari mampu memproduksi berapa?
Green screen gak ada yang lebih bagus gitu apa ya?
Banyak banyak game-game yang seru juga, jadi sayang untuk dilewatkan kayaknya ya.
Gitu ya. Gue nungguin All Star tuh ya.
Dan ingin menguasai pulau-pulau cantik di Belitung.
Agus Pratman, Ayat Sudrajat, Tebing Tinggi, Sumatera Utara.
Terus selama playoff udah nggak ada pertandingan lagi kan Patriot.
Dan jika pembeli menolak pembayaran,
Terlebih ide tersebut tak melanggar konstitusi.
Juan Lauren Koko Diputra tuh sangat hype sekali.
Maka satu kasus sama berartinya dengan banyak kasus sehingga memang dikategorikan outbreak.
Jadi masih ada kesempatan buat calon MVP lain lah.
Dengan akhlak dan ilmu pengetahuan yang begitu hebat dalam memimpin dunia ini begitu.
dan deka anggareska menjadi chief technology officer yang bertanggung jawab sebagai tulang punggung di bidang teknologi
Negara mengambil alih kan gitu, Mbak.
Saya memutuskan untuk berangkat lebih pagi.
Austin Rivers gara-gara latihan mulu kali ya.
Sebelum nanti kita sajikan.
Ya tim kecil akan tetap kecil gitu ya.
Gastronomi yang akan disampaikan oleh Ibu Sridin yang berbincang-bincang dengan Indra Karuna Katran.
Gue dengerin yang kemarin-kemarin.
Saat hendak dikonfirmasi terkait hal tersebut, pihak pemerintah provinsi belum ada yang bisa memberikan tanggapan karena posisi gubernur dan humas sedang berada di luar kota.
Kagak, JJ gak main.
Jangan sampai produktivitas kita terganggu karena kebiasaan kurang istirahat ya.
Kalau ada yang tertarik atau berminat untuk membeli tiketnya.
Penerbit Timur Tengah dan lokal di Indonesia.
Sekarang hampir semua pemainnya Amerika semua.
Kalau dari Coach Every Meldy sebenarnya.
Kami pun cukup leluasa berada di dalam.
Dengan dia beberapa kali ganti-ganti orang ya di timnya. Beberapa.
League Pass tapi yang per game gitu gue bilang. Jadi.
Sepanjang perjalanan, kami dimanjakan dengan panorama Laut Morotai yang biru membentang.
Jadi Bu Wida, selama ini apakah ada keluhan dari para lansia yang tergabung dalam Eka Wirya?
Yang multi etnis dengan mengelola Masjid Al Mukhlis.
Dan bahkan sekarang mungkin yang kedengeran.
Prabowo Gibran yang akan ditetapkan oleh KPU pada 24 April sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Ya mungkin Pemain legenda itu tidak dinilai dari cincinnya.
Tadi Kleber, Maximilian Kleber.
Kalau Westbrook ya menurut gua dia mungkin ini ya dapat role lebih lah ya di Wizards ya, walaupun di situ ada Bradley Beal, cuma kan.
Cuman kalau dari Pak Hadi.
Gitu juga sudah kita laksanakan.
Tidur lebih awal, menjauhkan diri dari gawai sejam sebelum tidur.
Tak ketinggalan, memastikan kesiapsiagaan dan pencegahan pandemi.
Apa ya, ketidakcocokan dengan arah demokrasi itu sendiri.
Supply-nya datang dari negara-negara berkembang.
Kalau dia lebih cocoknya defense aja dibanding offense.
Tidak hanya menjadi galeri, tempat ini juga jadi tempat nongkrong.
Mungkin tim-tim yang nggak setuju itu.
Amerika akan berkomitmen lagi.
Dan salah satu opsinya mungkin ya Kevin Durant di Nets ya.
Dan dia bukan orang yang bisa nge-leader gak sih dari dulu?
Nah, di Indonesia sendiri itu bagaimana situasinya?
Jamal Murray udah main lagi full anjing tadi, Bang. Mainnya connect banget ya mereka ya. Iya, ditambah lagi ada jagoannya seluruh Argentina.
Kalaulah kita nih negara Indonesia yang di luar itu dianggap sudah.
Nah, menu keberuntungan setiap daerah memang berbeda.
Kalau kita lihat tolak ukurnya terakhir kan.
Dan tidak bisa kita elakkan, tidak sedikit yang kemudian mengidolakan Gibran sebagai anak muda.
Jadi setelah sosialisasi itu misalnya itu pasal untuk dokter gigi.
Kita ngejar waktu sebelum jam 6 pagi supaya ketika ada orang kantoran, kalau lagi weekdays terutama, itu bisa sempet berbelanjanya.
Buat seorang point guard atau playmaker atau something lah.
Kemudian surat berharga juga sejenis dan juga kas dan setara kas.
Yang kemarin overtime lawan apa sih? Nuggets ya? Nuggets. Itu juga.
Syarat menaiki wahana ini berat badan minimal 30 kg dan maksimal 85 kg.
Lebih ke ini sih, kayak minder gitu sih.
Beberapa game pas lagi lawan apa ya.
Timnya tahun lalu aja kan dia masuk playoff kan?
Ramai didatangi sejumlah nasabah Selasa siang.
Dan apa saja langkah penanganan yang bisa kita adopsi dan pelajari dari pandemi COVID-19?
tws jerry gak punya uang geschaggar langsung bagus win tapi prikit tapi sebelah jolok ini
Umn lawan apa yang penerbangan tuh kemarin.
Saya kira untuk pertama kali ini para pemilih mendapatkan preferensi dari cara berpikir.
BioBlitz adalah kegiatan sains warga.
Nah, untuk acara festivalnya sendiri terbuka untuk umum adalah tanggal 2 dan 3 Maret di Queensbridge Square, Melbourne.
Yang asal katanya adalah ja'a nurun.
Jadi obrolan MVP-nya bisa lebih banyak gitu kan. Kalau musim lalu kan anjing Giannis terus aja nge-posterize gitu kan. Bingung juga gue ngomongin.
Sehingga tidak ada kecurigaan ya.
Sedikit effort untuk membahas lagi 14 isu krusial ini.
Maka kan sebenarnya ada tindak pidana untuk perusakan dan penindakan kerusakan di depan umum.
Dapet gitu kan. Win, karena kebanyakan konten-konten sekarang tuh kebanyakan settingan, Win. Nah, kita ini.
Cuma mungkin bisa kandidat lainnya sih untuk masuk ke tiga besar bisa juga Kevin Durant sih.
Biasanya kan kalau ayam tua tuh lebih keras ya biasanya.
Ya maksudnya kan ya setiap pelatih kan pasti punya.
Si LeBron sama KD pun sempet bales balesan.
Yang jadi catatan itu ada.
Waringin. Pokoknya dia nama sekolahnya ubah-ubah cuma satu yayasan lah gitu.
Nah, gimana cara dia buat timnya tuh jadi lebih baik.
Mungkin nggak tahu kalau kalian berempat gimana.
Aksi sang robot meliuk-liuk meracik kopi, memegang cangkir dan menyajikannya ke pembeli layaknya barista andal.
Kenapa ke respect ya, Ceng?
NBA harusnya berubah nih, jangan satu peringkat satu gitu.
Bukan langsung atau tak langsung.
Apalagi kalau betul terjadi perlambatan ekonomi yang sangat ini ya terasa di beberapa negara Eropa.
Iya, Josh Richardsonnya nggak gitu impact.
Sebenarnya di Warriors menurut gua.
Nah, yang pas gue kelas 2 baru deh.
Dan akhirnya kemudian ditemukanlah fosil tertua Tarsius.
Juga ada Eropa-Eropanya, kebetulan Reja juga ada Eropanya aja ya. Ada. Iya, gue Dibilang India juga susah ini. Uzbek, dari Uzbek dia. Uzbek sih Eropa.
Makin habis cedera makin gak masuk akal anjing Curry mainnya.
Apakah dia tetap bisa menjadi sebuah berlian gitu?
Terus sama si intensitas latihannya gitu.
Akan menimbulkan keletihan, stres, semuanya bisa sakit ya.
Sebetulnya disebabkan oleh cacar.
Dari jenis-jenis ikan yang ada di sini itu sangat banyak sekali.
Menurut gue dia bilang.
Diskusi tertutup selama 2 jam antara pimpinan MPR dan Wantimpres.
Jadi, kalau mau berbelanja barang lawas, untuk mengkoleksi barang-barang lawas, bisa datang ke Kampung Galeri.
Penjara paling lama 6 bulan atau pidana denda paling banyak kategori 2.
Tapi anjingnya si Aldridge pas lagi lawan Lakers pura-pura cedera ya. Bangsat emang.

Di Spurs anjing, LaMarcus Aldridge, Patty Mills lagi ngecun bener sekarang ya.
Ternyata dua kaki di maju mundur, maju mundur, bingung gue.
Pembangunannya baik itu.
Ya secara posisi aja udah beda sih ya, Bo ya.
Pemain lain yang dua digit, dia doang.
Bo, dia jadi imam, Bo. Udah harus mempersiapkan semuanya.
Kalau gue lihat dari sablonannya dikit mirip dikit punya sama punya Robi sih.
Lamelo kemarin itu yang pas lagi yang tadi lu.
Tapi skornya imbang sih kan. Imbang sih.
Kita bisa nikmatin selain belanja, makan makanan khas, makanan kampung.
Terus divisi merah udah banyak sebutin juga PJ.
Pada saat itu aja pembangunan masjid itu sudah bersama-sama dengan komunitas India Muslim.
Tetapi ke-24-nya discarded atau sudah dites PCR.
Lansia terawat, Indonesia bermartabat.
Draymond Green, lu bisa bawa tim, bawa pemain-pemain lu.
Jadi self reporting itu ada inisiatif yang bersangkutan untuk melapor karena bergejala atau kontak erat dengan kasus sebelumnya.
Dia pengen juara aja, tapi caranya kan nggak seperti pemain lain yang gabung-gabung tim.
Kami juga sudah menyebarkannya di.
Karena ada PSBB lagi.
Hasilnya, Tarsius Belitung mendapat pengakuan dunia melalui IUCN atau Uni Internasional untuk Konservasi Alam.
Ya Allah, lu ngikutin NBA udah berapa tahun selek.
Pengunjung akan disuguhi oleh video mapping yang merupakan teknologi visual.
Si Giannis aja nggak ada dapat superstar baru, gimana mau menang anjing?
Jadi jangan sampai percaya pada rayuan-rayuan terkait dengan ayat.
Apalagi dia versi pemain luar ya.
Anda bisa menemui penjual lele di mana-mana.
Komunikasi dengan balita sebelum mudik juga penting dilakukan.
Maka pada saat mengalami beban kerja yang berat tidak dalam kondisi normal.
Apalagi di acara ulang tahun, mie jadi lambang panjang umur.
PDIP memiliki aturan tersebut harus dari satu keluarga.
Tapi Curry belakangan ini tiba-tiba meledak anjing.
Lu follow Sama Win, gue juga Win.
Yang akan dilaksanakan pada tanggal 7 Oktober nanti itu.
Jadi para penonton juga bisa memilih.
Karena kami di Hindu sangat memerlukan alat-alat seperti ini.
Terdapat insentif sebesar 14 miliar dolar.
Ya dengan datangnya Kevin Durant dan Kyrie Irving musim lalu ya.
Kemudian surat berharga 1,7 T dan juga kas 47,8 miliar rupiah.
Banyak yang hilang gitu di sisi defense-nya Nets.
Dia tuh benar-benar orang yang diandelin pas clutch shot loh, ngerti nggak? Clutch shot.
Makanya kita ngeliat-ngeliat aja ada orang yang ini ya, Bu.
Seperti tidak mau buang-buang waktu, para wisatawan langsung nyebur.
Ia menilai saat sesi kedua dan kelima, para calon presiden diberikan ruang untuk bertanya satu sama lain.
Itu bisa dikenakan sanksi penjara 1 tahun dan atau denda 100 juta.
Sempat menarik diri gitu dari ini.
Dia ini anjing, dia bener-bener di Serbia tuh.
Belum pernah kan tuh lapangan mati lampu.
Gue simpulin mungkin dari omongan Reja sih.
Pasti ada yang bersihin ya.
Kita kan melihat sisi kalau misalkan ada tim kecil yang punya pemain yang naturalisasi.
Nusa Tenggara Barat kembali bersiap menggelar acara balap motor internasional.
Juga kan ada pemain-pemain.
Kayak cocok banget ya anjing tandemnya sama Miles Bridges.
Apa fakta di lapangannya?
Tim yang ada dia juara.
Nah, konsekuensi-konsekuensi buruk kemacetan yang tadi kenapa?
Tapi dia media yang terintegrasi.
Sebenarnya susah move on dari libur panjang ini sah-sah aja ya.
Oke. Tapi kalau seumpama gini, Mbak, mengakibatkan terganggunya kepentingan umum itu berarti oleh si pendemonya atau bagaimana?
Walau mampu mengantongi omset.
Hal ini melambangkan rasa sukacita yang meliputi alam dan seluruh isinya.
Lokasi luka juga berpengaruh. Semakin dekat luka dengan kepala, semakin cepat virusnya berkembang.
Saya taunya karena suka makan aja, enak aja.
Dan mengklasifikasikan informasi atau dana ilmiah.
Jadi bukan berarti barangnya dibayarin sama marketplace dulu.
Iya. Oh, jadi Jadi gimana, Za?
Ngantuk, terus badan tuh ada rasa pegel-pegel gitu sih.
Yang lain juga akan menirukan Bapak.
Gue ngeliatnya Westbrook tuh gimana ya, dia.
Dia punya kamar sendiri, kamar mandi sendiri.
Semoga selalu sehat-sehat selalu ya.
Ya, perwira dari Perhimpunan Warga Indonesia di Victoria.
Di West sekarang kalau gua.
Bahkan ada ini juga Hang Tuah juga gitu kan. Nah.
Kalau Pak Jupri tadi bilang maksimal mungkin 2 jam kali ya.
Cuma untuk main dunk, untuk main defense.
Eh, bukan Natawan, Bung Ridwan kayaknya nanya ya.
Itu juga pembangunannya sangat majemuk ya.
Dia inilah maksudnya berkontribusi banyak.
Dia ngepost di feednya dia sendiri. Nonton dua quarter juga udah cukup ya kemarin ya.
Gaji semua lagi bukan daging.
Bila di tengah perjalanan Anda memutuskan untuk bermalam di mobil, kursi penumpang juga dapat dengan mudah diubah menjadi tempat tidur.
Pokoknya jangan dibandingin lah sama analisa main basketnya, jauh lah ya kita mah ya.
Mudah-mudahan saja Ika Wirya tetap jaya.
Kedatangan mereka pun disambut dengan kesenian Albanjari dan pencak silat khas Bawean.
Di mana kasus-kasus ini biasanya sering terjadi.
Tinggi, bisa nembak, terus pemain Eropa lagi, gila, Spurs banget lah itu.
Ini tim bisa compete juga ya. Walaupun ya nggak tahu nanti ke depannya gimana.
Karena di dalam council yang di dekat-dekat rumah itu kan mereka tentu saja mix dengan yang lain gitu.
Banyak negara lain yang bisa menyediakannya.
Siapa sih Laiman anjing? Siapa ini?
Seru di akhir bulan kemarin ada gamenya si Damian Lillard buzzer beater.
Pelajar internasional tetap menjadi pendorong utama pertumbuhan populasi.
Karena katanya ada beberapa pasal yang
Bisa ngalahin produktivitas.
Pernah kalah, terus ketemu lagi waktu PON, ya udah main aja, nothing tulus aja. Gitu sih.
Dan seisi timnya udah lumayan lama nih.
Semoga lah, semoga kita harapan yang terbaik ya.
Oke, Pak Hermawan, penguatan surveillance, kita tahu surveillance AFP atau acute flaccid paralysis bisa menjadi upaya.
Ya, memang ini secara umum itu tergantung kepada individu kan.
Di Golden State ngebuat dia jadi.
Dan menyerang sasaran manusia tanpa pengawasan manusia.
Masih terlihat banyak pedagang menggunakan plastik sekali pakai saat jual beli.
Warga Dusun Teguh, Desa Gunung Teguh, Kecamatan Sangkapura,
Kalau yang kan gue kerja di sini, gue tanya orang Taiwan.
Iya, dan sebelum ngumumin roster kan IBL juga udah ngumumin peta kekuatan tim-tim yang bakal dimasukin ke masing-masing divisi ya.
Banget ya kayaknya sama pemain-pemain Eropa sana kan. Eropa. Iya, betul. Iya, benar. Emang kebetulan makanya fansnya dari Dallas.
Kalau sholat paling 10 menit, lu bisa 2 jam, gue bingung dah. Lu berapa rukaat?
DPR lebih banyak menyerahkan ke pemerintah.
Pertama ketika saya melihat debat itu dan melihat bagaimana gestur Gibran.
Dan berada di Kota Makassar pada tahun 2000.
Kadang suka nggak boleh ikut tanding.
Menjadi tua bukan berarti berhenti berkarya dan berusaha.
Sejak beralih fungsi dari hunian menjadi warung makan.
Bagaimana yang harus dilakukan?
Tapi yang timbul hanya hitungan puluhan.
Padahal gue mau denger ini apa ulasan-ulasan tajamnya si McDayo nih. Kan?
Ya kira-kira kayak gitulah. Kita tutup aja obrolan hari ini. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Kayak si Jalen Brunson, biasanya dia oke nih.
Ia menjelaskan, data yang bocor dari situs resmi KPU tersebut adalah data DPT.
Terakhir, kita juga membeli wadah bubur.
Salah satunya ada rangginang atau umum dikenal rengginang.
Selain itu, pastikan pula asupan gizi makanan yang dikonsumsi juga terjaga.
Nah, ini kebiasaan seperti itu apakah juga berlaku atau sudah diterapkan dengan baik?
Jadi kita ada rencana juga untuk evakuasi masyarakat yang ada.
Itu didapatkan kasus-kasus pertama itu karena self reporting.
Kontroversi yang dinilai oleh kelompok masyarakat sipil.
Houston tuh sebenarnya gambling juga dengan nge-trade si Westbrook ke John Wall sama John Wall. Nah, dia masih.
Misalnya ada beberapa korban yang berencana untuk ke arah sana?
Baru kemudian diguyur dengan saus bumbunya.
Istilahnya dia tuh sangat pemain yang salah satu yang berbahaya di liga.
Gak tau juga gue.
Lu masuk tim yang udah emang udah HD, udah oke.
Ini waktu pengisian daya baterai ini juga terbilang cukup lama.
Tapi kalau kita mudiknya sampai ke Jawa Timur, sampai ke Flores atau dan lain-lain.
Tapi mereka ingin membuat satu program untuk kegiatan.
Dengan 4 fitur andalan seperti catatan keuangan, catatan utang piutang, pengelolaan produk, dan transaksi usaha.
Kalau dari gue sih mungkin dari yang keterima kan kayak Pelita Jaya dapet Arigi tuh.
Nah, ini standarnya adalah dignity, pride.
Perlu ada All Star atau.
Sampai ketemu, Om. Saya bukan satu-satunya pesepeda komuter yang akan menggunakan LRT.
Dan yang kedua, tumpeng.
Karena pada saat kita subuh tadi, itu cuaca juga cukup mendukung untuk memberikan kebugaran yang baik.
Sudah ada 4 orang yang ditemukan terpapar subvarian XBB.
Ya buat tim lain dong, ya masa buat dia sendiri. Ya kan double, double, double, double. Maklum, maklum aja. Trouble-nya dua tuh.
Salah satu pengeluaran anggaran terbesar.
Dengan Doncic yang mainnya lebih ke.
Latihan di SM, terus ikut Patriot.
Kemudian dia ada gejala, dia melapor ke rumah sakit.
Lu baca tweet gua gak sih, Ja? Yang
Dengan sang pencipta di sisinya.
Yang tadi pagi pukul 8.30.
Sebagai pramusaji, robot ini tentu tak bisa meracik kopi.
Satu hari setelah peringatan Maulid Nabi Muhammad,
Cuma ya Ya. Dia power power move gitu.
Berarti. Gak jelas sih tai.
Gua 0 dari 4, 0% anjing, keren pisan. Nah.
Ia berkeliling Belitung untuk mencari potensi-potensi terkecil dari sebuah kawasan.
Menjadi undang-undang pada 6 Desember.
Ada madrasah, juga kita ada usaha. Kalau abang dari nampak nampaknya, Mas. Tapi yang kalau itu nampak juga enggak? Ada usaha masjid, yang mana usaha masjid juga ikut membantu untuk kegiatan operasional masjid. Nampak siapa? Karena kalau abang nengok, satu
Sibuk banget ngapain sih Alek nih? Enggak, kemarin Alek maunya hari Sabtu, tapi kan kita Sabtu kemarin ada acara, jadi nggak bisa juga.
Tenaga semakin terkuras dan mata terasa semakin pedas.
Kedua pulau ini dihubungkan oleh jembatan dari pasir putih sepanjang 500 meter.
Works gitu. Kayak mungkin yang toxic nih si Westbrook ini yang gue.
Mau lihat nih. Ih.
Perlengkapan ibadah, Al-Quran dan buku agama, dan pakaian.
Nanti diberikan tempat tinggal secara percuma.
Dirinya bersama calon wakil presiden Gibran Rakabuming Raka dan Koalisi Indonesia Maju.
Tapi hal-hal rutinitas yang dulu merupakan salah satu.
Lebih menarik sebenarnya. Oh, James Harden mah ke klub aja dia, Bo, nggak usah latihan katanya. Ya, gila loh itu Chris, yang namanya Chris Wood, PJ Tucker sih gila sih. Ayo ke klub dia.
Virus COVID-19 subvarian Omicron XBB telah terdeteksi di Indonesia.
Siapa tuh? Gede Wuwungan.
Gitu loh. Terakhir kemarin kita contoh datang ke suatu keluarga.
Tim ini kan tim yang sejak awal bekerja sama gugus tugas.
Kopi luwak juga bikin gemuk. Udah aja.
Oh, kalau lu udah pasti SM kan, Win?
Kemudian dia punya rimbunan daun. Jadi tempat tidur dia itu adalah di bawah kanopi daun rimbunan.
Di samping Indonesia Patriots.
Ini adalah prospek kita untuk bisa mengatasi masalah.
Kalori, 12,5 gram protein, 10 gram lemak, 1 gram karbohidrat.
Ya bukan tim lagi yang punya kuasa, tapi IBL yang harus ngambil tindak misalnya. Oke.
Ditemukan pada limbah perkotaan dan tentu saja virus polio ini bukan hanya PR negara berkembang dan juga negara miskin.
Sebaiknya kirimkan ke authorized bengkel.
Namun jika plat nomor kendaraan Anda adalah plat nomor genap, maka Anda nanti akan diputar balik oleh petugas.
Selamat pagi Mbak Mai dan Mas Bram.
Selanjutnya, kurir mengirimkan barang-barang.
SKD tuh kan sehari bisa 2 sampai 3 kali.
Siapa yang lebih pas nih buat eksekusi gitu kan.
Didampingi Polsek dan pihak aparat desa, tim melakukan tes kesehatan dan psikolog keluarga korban, baik kedua orang tua maupun paman korban.
Berarti sebagai Clippers fan.
Berarti lu pas di SMP mana tuh?
Kalau gue di kontak tuh.
Jadi itu hanya salah satu sebab gitu.
Atau Kevin Love banget kan.
Udah jadi apa cosplayer cosplayer.
Nembak keluar oke, dalam oke.
Ia menyebut sedang menyelidiki kebocoran data tersebut.
Dana yang dibutuhkan untuk memodifikasi mobil menjadi camper van ada di kisaran angka 85
1992 seharga 400 juta serta 6 mobil lainnya.
Soalnya waktu game lawan Spurs aja kan beberapa kali ISO di KT kan, Bo.
Yang gue bingung sih ya musim ini kenapa Paul George sama Kawhi Leonard benar-benar nggak kedengaran sama sekali ya.
Enggak, kalau Curry tuh lotnya gak secapek Bradley Beal.
Kontak fisik antara pasien dengan kontaknya.
Dia di atas gitu win galerinya itu.
Jadi sebenarnya Clippers tuh.
Itu juga tidaklah selalu bagus. Tidaklah selalu. Gemilang,
Translatornya teman di sebelah gue orang Brazil.
Kawasan Tebat Rasau di aliran Sungai Lenggang misalnya.
Dan juga tanpa mengganggu sistem pangan.
Meski menggendong menjadi salah satu caranya untuk menenangkan bayinya saat rewel.
Dan juga yang memerlukan bantuan khusus gitu. Sayangnya sih tadi di stasiun yang pertama tadi, stasiun apa Mas?
Kita ada kalau lewat tol, kita ada rest area yang pasti ada tempat-tempat makan yang memang.
Pak Mahfud memang tidak berusaha untuk ofensif.
Terutama kalau yang di desa-desa itu misalnya.
Liatin terus tuh Dallas lu tuh di bawah.
Nggak kabur ya, asalnya gitu ya.
Terus jadi lu gimana menurut lu gak ada defense gitu?
Duke terus kayaknya enggak deh, enggak yang leader banget.
Menguasai perundingan-perundingan global kan. Iya, standing.
Menarik ya, apalagi jika bisa mengingatkan kita akan masa muda atau masa kecil kita ya.
Mobil yang akan digunakan oleh mudik. Apa saja sih yang biasanya tuh sebenarnya luput dari perhatian kita, padahal itu menjadi hal yang penting untuk dipersiapkan, dipastikan kondisinya jelang mudik?
Kan si Harrell mah tuh.
Oh, gue gak ngeliat kalau di rookie. Tapi.
Strateginya Steve Nash anjing cuma 4 bangsat.
Si ya Batum jadi kayak ketika.
Tapi gue takutnya tuh kalau.
Oh iya, Kevin Love masih ada dia. Masih ada.
Persen penduduk Indonesia yang mempunyai rekening bank.
Kita jangan educate orang-orang buat nonton di situs bajakan dong.
Aja. Closing lah langsung lah.
Walaupun ke negara ini, ke negara itu.
Bapak, tadi dinyatakan bahwa erupsi masih berlangsung.
Mereka kalau mereka dia bilang yang penting udah kerja udah boleh ngasih.
Setelah caipo dicuci bersih, caipo kemudian dipotong kecil-kecil.
Pak Henry, pada pekan lalu IHSG menembus level psikologis 6.900.
Yang gue lihat di pramusim tuh gue.
Wih, bisa nih, bisa nih. Udah targetnya lolos grup.
Untuk melakukan, melampiaskan dia punya kekecewaan ya ini.
Lewat potongan rangginang ini, orang-orang terdahulu hendak menyampaikan pesan.
Kalau ngikutin itu sejak.
Maksud gue defense nya ya better lah kalau gue ngeliat sekarang nih.
Tapi sudah ngeklaim dan tadi sudah ada jaminan mau ditukar.
Kalau lansia yang tergabung dalam Ika Wirya itu kebanyakan yang saya pernah tengok.
Misalnya, atau kalau ada orang merasa terancam, ada pasal tentang kekerasan, pasal mengenai apa seperti itu. Jadi bukan karena orang bicara di depan umum. Jadi fokus.
Jacob juga di musim lalu Indonesia Patriot juga.
Artinya itu dibangun bersama-sama swadaya dari semua elemen masyarakat.
Sebelah LeBron kan ngambilnya pasti yang hype-hype tuh.
Tadinya 60%, sekarang berubah menjadi 90%.
Pemanggilan Ya, NBA juga dikit lah. NBA juga nggak nih?
Karena memang ada kayaknya ada perpindahan cash flow tuh ke Asia Timur ya.
Nanti ini anjing pas lagi bulan puasa.
Tim utamanya Clippers gitu kan.
Lalu mengapa ini bisa muncul lagi, Pak Hermawan?
Kayaknya untuk karantina selama itu ya.
Ya lu berharap aja buat shootannya nggak masuk kan.
Biasanya, ikan rebus yang disajikan habis tak tersisa demi berkah kesehatan.
Paul George lagi ngebuktiin banget sih dengan kontrak yang.
Tetapi ketika dia menjadi lembaga negara, ini kan kemudian menjadi rancu.
Main basket, cuman nggak ini, cuman main-main aja.

Syair-syair ini menceritakan peristiwa kelahiran dan sanjungan kepada Nabi Muhammad, karya sastra Syekh Ja'far Al-Barzanji.
Jadi tetap ke situ gitu.
Di mana bisa jadi pick up center dari tenan-tenan F&B.
Yes. Ya mudah-mudahan.
Yang paling banyak membuang makanan ibaratnya.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014.
Kalau gue pribadi gue juga sebenarnya sama kayak Alek ya.
Lantaran selama hidup 23 tahun di Indonesia,
Si Timberwolves tuh agak itu ya, Timberwolves agak berganti banget ya.
Itu dia pas di Houston dia habis makan langsung main dia biar matanya kelihatan gendut.
Status tanggap darurat kita perpanjang kembali sampai tanggal 13 Mei.
Kita akan tanya dan cari tahu alasannya.
Curry sampai hopeless gitu kan, lihat Kelly Oubre nggak.
Tapi Ibu, saya ingin bicara tentang tantangan dari ibu-ibu yang melahirkan itu.
Atau lu mau jadi LeBron James yang lu istilahnya bukan levelnya lagi lah lu ngebangun tim.
Lu gak tertarik melihat Lakers sih? Gak ada yang tertarik melihat Lakers apa?
Nah, yang muncul di pasal-pasal yang kontroversial itu misalnya dalam penistaan terhadap
Jauh anjing white guy gitu bangke ya.
Tapi masih cedera kan Cousins tuh? Gue lupa.
Oh, itu pramusim deh bener.
Selalu cium tangan, membungkuk gitu kan, ketika berhadapan dengan orang-orang yang lebih tua.
Dan lain-lain itu nanti kita kan kasihkannya ke psikiater seperti itu.
Tradisi sudah berlangsung kira-kira selama ratusan tahun untuk memberikan sedekah dan kebaikan.
Termasuk kontribusinya terhadap kehidupan beragama dan sosial.
Teddy Marco mengungkapkan dari 96 mal yang tergabung dalam APPBI,
Kalau menurut gue sih yang menang lebih ke Wizard kalau menurut gue.
Enggak, tapi tunggu dulu, like kemarin lu mengundang satu sosok sih, itu menurut gue.
Bu Mas Dalina, artinya kemudian kalau kita bicara dengan frasa tracing begitu ya,
Mainnya sih, aduh, Harden sih sayang banget ya kalau pindah kalau menurut gue. Kenapa nggak?
Ya udah lu keluar dulu Za, sekarang bikin quotes. Kita berempat nggak apa.
Kita udah sempat obrolin yang kira-kira.
Pernah satu musim di mana Capela tuh ya most assisted dibanding pemain lain dari satu pemain.
Tapi tentunya tidak semua mobil cocok untuk dimodifikasi menjadi sebuah camper van.
Dari Vincent yang lu ngeliat punya potensi.
Nah, tetapi itu yang tidak kelihatan di pasal ini.
Cuma nanti pasti akan ada saatnya dia Timnya kurang.
Soalnya kan gue belum pernah main KO atau apa pun kan.
Eh, tapi lu gak ada panggilan ke Jabar waktu itu kan?
Yang di highlight itu. Timeline Instagram itu. Tapi
Kalau menurut gue sih yang sangat menarik sih.
Penelitian dari Balai Besar Litbang Sumber Daya Lahan Pertanian.
Aduk secara berkala agar beras tidak gosong di bagian bawah.
Yang disebabkan subvarian lainnya seperti batuk, kemudian pilek, serta demam.
Si Alex senyap senyum senyap senyum.
Kalau di tempat-tempat lain kan paling indoor.
Lu nggak liat baju dia udah abas banget.
Endapan tailing atau limbah sisa tambang.
Agak ini juga ya, agak risky juga ngeliat.
Dan melihat kemungkinan-kemungkinan akan menambahkan pasal-pasal baru.
Tapi saya nggak sendiri karena saya ditemani sama teman-teman saya.
Nah, kalau sekarang sudah masyarakat yang bergerak.
Ntar kita patungan beliin Reja ini lah, mic lah anjing.
Kalau Reja sih nggak usah ditanya lah, paling Dallas, kayak jauh.
Yang dia si Luka Doncic.
Ada juga peran Babinsa, Babin Kamtibmas dari TNI Polri.
Sentra kerajinan gerabah di Kota Denpasar, satu di antaranya terletak di Banjar Binoh, Desa Ubung Kaje, Denpasar Utara.
Contoh dari Ibu Wida Chandler.
Kalau ada All Star Game, All Star Weekend gitu ya.
Oleh teman-teman di masyarakat sipil.
Sebenarnya dari yang Alec buat ini kan.
Kalau kita lihat berarti kalau bonds nanti turun ke 6,3%, biasanya secara ini ya, secara psikologis itu terlihat mahal di mata para fund.
Sehingga pernah kita itu mempunyai ide bagaimana kita itu bisa memberikan uang perjalanan.
Mungkin kita tadi ada beberapa topik yang udah kita bahas ya, kayak ada.
Kalau saya lihat masih agak cukup ada resiko.
Ini tim apa yang lainnya gitu loh.
Atau ke Sumatera sampai ke Aceh 2000 kilo, itu udah wajib.
Hitungan gue tuh dia improve di. Dia dari Denver udah bagus anjing.
Terus juga ada rasa pedas sedikit dari sambalnya.
Nggak all star banget anjir. Tapi jujur ya.
Dan tidak menutup kemungkinan akan ada lagi.
Menurut saya sih di Jakarta yang super macet ini kayak kurang signifikan kalau dibaginya cuma ke 2 jam itu sih, 8 sama 10.
Sementara di tempat dia tinggal itu misalnya besar, banyak tanaman.
Ya sekarang kalau misalnya gue jadi Harden ya, kalau ngelihat timnya Rockets.
Maksudnya menurut gue sih kelasnya kan di bawah sama Arigi kayak gitu-gitu kan.
Atas usahanya melestarikan lingkungan dan mengadvokasi pariwisata yang berkeadilan dan berkelanjutan.
Lalu sih. Karena kan kita lihat dari musim lalu aja bisa nekan Rockets sampai game 7 ya kalau nggak salah ya. Game 7.
Setuju banget, setuju banget.
Gue berangkat dari jam 4 pagi nih, belum pulang.
Do in terms of part-time employment while they study.
Salah satu tokoh yang sudah ada sejak kedatangan mereka adalah Toko Gunung Malabar.
Karena yang jam 8 tetap berangkat jam 6, yang jam 10 tetap berangkat jam 8, jadi kayak tetap macet semuanya.
Ya, mungkin draft rookie ini bisa jadi jalan lah buat dia gitu.
Jadi ini memang telur yang dikembangkan dan menyerupai dari bunga hibiscus.
Ini buat teman-teman Abbas nih coba.
Capek mau mampir dulu kan, santai ketemu teman-teman gitu, hangout bareng di sini juga enak.
Main 19 menit, statsnya cuma 7 rebound.
Analisis dari WHO bahwa 30 provinsi di Indonesia setidaknya masuk dalam kategori high risk atau risiko tinggi.
Ya kan, ya kita kadang susah.
Edwin bisa melontarkan pertanyaan dulu kali.
Sangat hatam di NBA ini.
Win, gue kan Nowitzki garis keras.
Bisa lebih tegas dan mungkin lebih otoriter lah.
Atau kemarin rosternya gimana ya.
Soalnya lagi bagus mereka. Gue sih.
Gion juga udah kurus dong sekarang dong.
Ya itu kembali lagi kan maksud gue kalau misalnya.
Di saat pemerintah menggaungkan work from Bali untuk para ASN,
Cuma Edwin Susanto yang bisa saya menggat.
Pokoknya sukses buat Jacob di musim selanjutnya.
Terus kalau kita ngeliat masih ada Trey Jones yang belum dikasih menit sama sekali.
Walaupun belum memiliki pengalaman yang banyak dalam karir politik atau dalam dunia politik.
Yaitu melukis wajah dan tangan dengan cat yang juga dapat menyala saat gelap.
Kami lansir dari halaman tersebut, harta kekayaan.
Mematikan analisa yang sungguh tajam. Seneng banget, seneng banget gue dengan analisis dia anjing. Tapi gue setuju sih, Harden tinggal dimatiin aja, tinggal diarahin.
Juga main. Itu loh. Iya, gue juga main suka hesi, Bo.
Di detik akhir, tapi umur udah 36 tahun.
Jadi patokan utama negara-negara barat.
Versinya pemerintah ini 14 pasal ini sudah mendapat masukan.
Ya, sama-sama punya perasaan saling gimana ya, aduh dia nggak terlalu jago juga ternyata sama dengan saya gitu kan.
Di sana ada posyandu, ada posbindu, ada poskesdes, ada polindes, ada posbindu.
Biar garing, karena kalau dia masih dalam kondisi basah banget.
Setelah mencoba membidik sasaran, ternyata tidak semudah yang dibayangkan loh.
Apakah lu nonton cuma dunk contest sama 3 point contest?
Cuman gue gak ngerti sih kenapa di trade ke Pistons sejujurnya.
Gue taunya dia datengin si Robin Lopez, datengin si Westbrook ya kan.
Yang dapat menjadikan Australia sebagai negara adidaya energi terbarukan.
Makanya. Digaji.
Akan dilaksanakan di sirkuit Lombok.
Nah, ada dua sebenarnya di sana menurutku bahwa kalaulah poinnya adalah mengganggu ketertiban umum. Oke.
Jadi dalam satu piring itu usahakan komponen yang paling banyak itu adalah sayuran.
Irine Wardani, Julian Asri, Jakarta.
Terus pas kelas 2 itu.
Nah, gara-gara si anjing Cristiano 29.
Nah, yang ketiga, kasus cacar monyet ini.
Sebagai tindakan utama dalam biaya hidup.
Bangsat emang tuh. Iya. Bener-bener racun anjing tuh orang, bener-bener dah.
Tentu kita lihat bahwa Indonesia ini secara peers-nya.
Teorinya supaya si Harden gak mau ketemu si LeBron di West kan.
Mungkin 10 tahun terakhir atau lebih mungkin selalu masuk kategori tiga kategori ini kan, MVP kan.
Dari cedera jadi kayaknya.
Atau Bu atau Pak.
Dan identitas budaya Muslim India di sana.
Seorang pelajar berasal dari Tiongkok belajar ekonomi dan bisnis.
Terutamanya tentu saja ibu-ibu yang melahirkan putra pertamanya.
Wajib pakai gerabah karena tidak mungkin pakai buatan pabrik.
Jadi emang Harden kan emang dari sebelum dia yang kelihatan gendut di Rockets itu dia udah emang udah males kan main di Rockets kan.
Dengan Special Envoy, utusan khusus.
Besok waktu Amerika bakal mulai regular season.
Di Satria Muda ada ininya.
Selama periksa.
Cuman ya sayangnya gue sih mengharapkan lebih dari Hachimura sama Avdija sih.
Gak hanya si Chanathip Jangkrawan aja.
Harusnya sih dia siap sih ya. Cuman ya.
Tim A bakal menang.
Indonesia. Dapatkan lebih banyak.
Ya, tiga orang itu yang ditambahin sama Alex.
Dengan luas sekitar 248 km persegi, pulau ini memiliki dua kecamatan dan 30 desa.
Lalu kita ambil sendiri peralatan seperti kompor dan alat masaknya.
Agar tak terjadi pembalakan hutan yang dapat merusak habitat tarsius.
UMN namanya majalah bola loh anjing.
Dari White juga yang tahun lalu bagus.
Buat nggak mengadakan dunk contest ya.
Tapi ya pasti PJ lah. PJ. Iya. Ya. Win. Bima Perkasa, Louvre. Bima Perkasa, Pelita Jaya. Bali, Louvre. Oh, Kenapa lu?
Kalau lu nggak main defense sih habis lu sama Lakers.
Nah ini orang yang satu ini.
Inilah tanggung jawab negara.
Doncic ini udah ditawarin, dia baru kontrak tuh 2 tahun. 2 tahun depan tuh bakal habis kan kontraknya. Nah, dia
Akhirnya udah 2 tahun berturut-turut gagal di semifinal.
Semenjak dia dari OKC dia udah dikasih tim super team.
Dan Ika Wirya sudah memulai dari tahun lalu.
Tapi bagaimana kita memastikan ini bisa berjalan maksimal, on the right track?
Kalau Kak tahu Chris Sembel, dia main pon juga, Chris Sembel. Siapa?
Seperti di Asia Tenggara, betul-betul memastikan diri.
Itu juga aset teori-teori pengungkapan.
Ada jeda berapa menit ya kira-kira ya?
Mengonsumsi telur dapat memberikan manfaat.
Jadi kita ada terumbu karang di situ, ada konservasi penyu.
Dan dia sempat speech dikasih di plenary tuh. Iya, pasti sehari.
Tetapi kemudian berganti nama menjadi Masjid Al-Mukhlis pada 19.
Tak ada salahnya Anda mampir ke kedai yang berlokasi di Desa Tapelan,
Mengurangi bebannya Clippers untuk dibicarakan lebih lanjut gitu.
Di NBA musim ini yang katanya sih udah.
Sebenarnya strategi yang dilakukan Gibran dengan cara ofensif, bisa kita katakan demikian ya.
Tapi payung hukumnya nggak jelas.
Setiap keluarga wajib memiliki sarana untuk pembuangan BAB ya.
Berdasarkan rilis data BPS, tingkat kemiskinan di Provinsi Aceh naik 15,43% di tahun 2020 dan menjadi yang tertinggi di Sumatera.
15. Tapi kok ternyata tidak datang.
Di Karanganyar, Jawa Tengah, warga di lereng Gunung Lawu menggelar tradisi long bumbung atau membunyikan meriam bambu.
Mungkin berita-berita yang bagus-bagus yang dimasukkan.
Pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi Bali tengah mematangkan rencana pembangunan proyek Light Rail Transit LRT di Bali.
Sistem peraturan layaknya permainan golf sesungguhnya, kategori dan kelompok pemenang dinilai berdasarkan flight dan keterampilan setiap peserta.
Meskipun gue masih bilang dia pemain nomor satu di dunia.
Jadi kita ganti link dulu lah.
Ngeliat beberapa scrimmage-nya Hang Tuah dan West Bandit.
Beragam penelitian dilakukan Budi bersama peneliti.
Bahan tanah liat diambil beberapa bagian, dioleni hingga lentur dan kemudian diletakkan pada alat.
Markis Kido. Juara dua.
Tetapi kan kalau kemudian itu mau kita ubah sekarang.
Lamelo Ball. Oke, boleh lah, boleh lah.
Kemudian dengan perilaku hidup bersih dan sehat.
Jadi kita jauh-jauh ke Lembang buat ke sini gitu.
Hari ini berarti episode ke-99 ya, Bu ya?
Tapi ini lu familiar sih, maksudnya gue kayak pernah lihat gitu.
Tapi kita lebih baik, lebih cepat lebih baik.
Tapi New York Knicks juga ini loh membahaya.
Lu harus oke di dalam dan di luar lapangan gitu kan.
Untuk melakukan vaksinasi ini.
Kalau nggak asli sih kayaknya jualan di Mangga 2 sih kata gue.
Lansia terawat, Indonesia bermartabat.
Tidak jadi disahkan bersamaan dengan Undang-Undang KPK.
Ya, Bo. Lu siap-siap aja, liatin aja konten yang kita buat nanti gitu kan, lu pernah ngomong tuh.
Karena kan kalau 1 dan 2 kita tahu jelas berseberangan.
Gue lupa seangkatan sama dia tuh siapa aja soalnya. Ya mungkin.
Yang bikin dia improve sih menurut gue season ini dia
Itu bisa dijerat pada pasal 9.
Namun pemerintah tetap menganggap hal ini penting untuk membina siswa yang berkualitas tinggi.
Kasih Instagramnya, kasih nama Instagramnya.
Ini persoalan kalau kemudian perjalanan menggunakan mobil listrik ini menuju ke luar daerah.
Ini pengisian baterai bisa berlangsung 4 sampai 5 jam.
Kepalanya bisa muter belakang, matanya belok.
Iya, dibanding highlight dia di NBA nanti dihitungnya coba.
Nah, dikutip dari website Gaikindo, periode penjualan Januari hingga September 2022.
Dengan resiko yang rendah, penghasilan lebih tinggi gitu ya.
Ya mungkin kira-kira begitu aja. Jadi.
Kalau tanpa Beal sama Westbrook sebenarnya ya.
Selesaikanlah pekerjaan Anda satu persatu.
Mbak Sri yang nggak datang, saya tahu, oh ini nggak datang. Itu ketik imunisasi. Jadi anaknya ini kok nggak datang.
Kalau untuk pencemaran nama baik itu harus presidennya. Presiden atau
Atau mungkin kalau ngomongin yang gede-gede mungkin siapa lah.
Iya itu maksudnya kenapa segitu takutnya, kenapa lu gak mau.
Di antaranya tanggal 28, 29, 30, dan tanggal 1.
Bisa nembak aja beda dia. Siap, Lik.
Dia sudah mempersiapkan semuanya.
Siapa pun dapat terlibat dalam BioBlitz.
Mobil listrik ini harganya.
Enggak sih, gue jadi kayak selesain SMP gue dulu.
Bukan masalah dengan skillnya Pringgo doang.
Hari Selasa, hari Rabu ketemu lagi.
Alat upacara seperti gerabah, payuk yang kecil, yang besar, itu untuk yadnya.
Itu bukan stylean buat pull up, Win.
IBL dong. IBL sama NBA katanya. Ada beberapa Ya, kayak udah biasa banget, kayak baru aja gitu.
Iya, makanya apalagi kalau di compare dengan LeBron sekarang season 18 lu.
Nah itu lu udah gabung ke latihan sm atau gimana tuh?
Bahwa kepala daerah dipilih secara demokratis.
Dan meningkatkan ambang batas kelompok pajak.
Ini kali bu, dia nggak dibolehin nabur sesajen lagi kali.
Ngeliat hasil scrimmage game kemarin, gue kan belum nonton juga ya.
Dikasih pemain yang tua tua main tuh biar dikasih lihat nih.
Makanya sekarang dia mungkin main agak keluar, soalnya dia udah kebaca juga main di dalam kayak gitu mulu kan gayanya anjing.
Melewati proses uji materi ke MK.
Muntah, kehilangan nafsu makan, hingga gangguan bernapas.
Jadi kesendirian, loneliness pada dasarnya itu gitu.
Gue karena gue all out di basket gitu.
Itu masih menarik dengan PE 13 kali.
Karena sampai saat ini Bank Jateng Cabang Klaten.
Berdasarkan pengamatan visual CCTV, Gunung Anak Krakatau yang berlokasi di perairan Selat Sunda terpantau meletus dan menyemburkan abu vulkanis berwarna kelabu ke udara dengan ketinggian kolom abu mencapai 1.000 meter dari puncak.
Maksudnya kurang daripada rookie-rookie yang lain.
Bareskrim Polda menyatakan Pak.
Karena kalau dari segi kompetisinya kan bakal ada jeda ya antara reguler sama playoff nanti.
Lu hargain dong pendapat gue dong. Biasa aja.
Kalau saya pernah di desa itu, kalau memang tidak wewenang saya akan rujuk ke dokter obgyn.
Gue sih mengikuti odds odds di ESPN dan lain lainnya.
Dong gua. Ini lu yang ngajak Harden ya? Gitu kan.
Nah, ketika jalur akan padat artinya kan kemacetan juga akan mungkin sangat mungkin terjadi.
Untuk melihat OKC ke depannya sih menarik sih, cuy. Iya. Menarik banget, menarik banget. Nih, Kalau Dallas, Ja, lah, Dallas gimana, Ja? Dallas sih bangsat juga nih Dallas.
Apa yang disebut sebagai teknologi.
Baik, Pak Kunto baik ya juga ya.
Pendarahan otak, hingga pembekakan otak.
Sehingga masih banyak yang mencatatkan kerugian.
Ada ketentuan karantina itu ya Chen ya.
Itu perasaan si Lonzo gimana tuh, Bo, di step backin Lamelo kemarin?
Dia tinggal fisik doang sih like kalau gue ngeliat.
Menunjukkan bahwa pengeluaran mahasiswa internasional.
Waktunya kita icipi bubur ayam yang telah dibuat hampir semalam suntuk.
Kan kalau nggak nilai jelek gitu kan.
Jadi pada dasarnya tahu ketika kita melakukan perjalanan yang panjang khususnya pada mudik ini.
Nah, itu dari sudut gaji.
Iya, dia percaya sama si Kostas itu kalau misalnya dia capek diganti sama si Kostas.
Saya juga tidak mau ketinggalan.
Sekarang tidak ada orang meninggal.
Beragam tanaman di kanan kiri sungai serta ikan-ikan yang bisa ditangkap.
Gue ngeliat sepatu itu bukan dari enaknya dulu.
Bagi masyarakat, nggak semuanya itu diukur sama duit.
Sekarang dengan keadaan yang gak ada superstar kayak Westbrook lagi, walaupun ya John Wall.
Diajak yang gak usah sebut nama klub lah.
Nah, padahal seharusnya di zaman sekarang ini kita harusnya tidak anti anti dengan suara berbeda.
Mungkin kalau sekali dua kali orang akan melihatnya sebagai sebuah ekspresi ontentik gitu, ekspresi keakraban.
Dan menurut saya ini sesuatu yang berani.
Biasanya Ibu buat dodol sampai berapa banyak?
Iya, kalau gue ngeliat gamenya juga kayaknya sedikit bingung kali ya sampai.
Ini menjadi hari favorit keberangkatan masyarakat dalam rangka mudik Lebaran.
Untuk fashion show-nya sendiri akan dilakukan tanggal 1 Maret mulai jam 6.30.
Mau dibilang offense is the best defense sih nggak bisa dilawan sih offense-nya si Nets sih sekarang sih.
Jadi perlu investasi yang lumayan besar.
Ya kasarnya dia punya mentalitas kayak Patrick Beverley lah gitu kalau di defense kan.
Wacana pemerintah Provinsi DKI Jakarta terkait pengaturan jam kerja saat ini menjadi fokus group discussion oleh penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono dan stakeholder terkait.
Soalnya kalau lihat di game terakhir ini dia 4 kali 3 point loh.
Ya kan itu barometer kita.
Nah, salah satu dari yang poin penting dari demokrasi itu adalah.
Satu, karena untuk di masyarakat umumnya di Jakarta ya.
Capek menjajal wahana, kami ingin bersantai sejenak sambil bermain dengan hewan-hewan lucu nih.
Secara umum saya bandingkan dengan ibu yang sebelum persalinan sudah siap.
Gak usah bayar premi deh. Ini gue tahu nih hari ke-15 mati kayaknya. Tapi di game yang tadi kan dia jadi kayak mukanya seneng gitu.
6 sampai 8 jam per hari.
Melainkan singkatan dari rekombinan.
Apa sih ACL lagi ya?
Kira-kira siapa yang lebih
Dan sejumlah konsensus memperkirakan ekonomi Indonesia akan tumbuh di atas 5%.
Agar supaya Maulidur Rasul yang unik yang ada di Bawean menjadi daya tarik tersendiri untuk orang lain datang ke Bawean, menjadi nilai lebih untuk pariwisata Bawean.
Bukan merupakan, tapi merupakan tugas pokok mereka-mereka itu ibaratnya.
Tapi kita bentar lagi ulang tahun ke season apa stok atau masih lama ya?
Sejak pagi, lantunan syair Kitab Barzanji telah menggema dari Masjid Baitur Rahman Dusun Teguh,
Sementara wadah berkat ini masih menggunakan.
Kalau konteksnya All Star gitu ya, entertaining gitu.
Di step backin terus di side step anjing bangke ya.
Di Kampung Cikareo, Desa Gunung Mulia,
Tapi Pringgo juga mainnya medium medium shoot gitu kan.
Massa yang diduga dari pihak pengantar jenazah korban.
Yang bisa diubah menjadi daya tarik wisata.
Ini baru analis gue nih. Kalau gini. Doris.
Tertata lah, maksudnya dari SMP tuh.
Misalnya kalau main di Spurs atau main di mana dia.
Cuma ya gimana dia menghormati keputusan pemerintah.
Tapi si bapak ini aduh mendekap-dekapnya ini untuk cucu saya, untuk cucu saya.
Panik sih, harusnya sabar aja. Soalnya gue.
Jadi sekarang kita khusus segmen bahas Spurs versus Lakers. Bukan.
Menurut lu harus dirubah nih sistem playoff-nya, Win. Apa gimana?
Akan menuntut transformasi besar-besaran.
Thank you semuanya udah nonton hari ini. Kita.
Namun rencananya pembangunan akan mengandalkan pendanaan dalam negeri, hasil kolaborasi BUMN, BUMD, dan swasta melalui skema kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
Sebelum barang COD itu diterima pembeli.
Pusat belanja ini cukup ramai dikunjungi.
Bo, gimana, Bo? Dua game kalah nih, Bo. Kalau gua kan dari awal kan.
Terus take situation in clutch moment kan gitu kan.
Iya, seru sih, pasti seru sih.
Eh, tapi sepatunya jelek ya sama Mbappe.
Pasal krusial ini sebenarnya memang pasal yang jadi perdebatan.
Dengan latar belakang atau bahasa masing-masing.
Kita sudah melakukan kebun organik.
Itu Paul George tuh udah bodoh banget.
Tapi bukan crunchy yang garing seperti bawang goreng, tapi garing basah.
Ya, itu adalah sesi yang berbeda sebenarnya, Ibu, karena kan kita ada 20 desainer ya.
Diselamatkan karena ruang hidup masyarakat ya di sini.
Kayak Sherwin tau gak lu? Gue naik.
Aduh, ya ampun. Ini tuh saya bingung banget ya, setiap bulan Ramadan pasti saya tuh telat terus.
Lebih mudah sih Kak, soalnya kan ngambilnya dari jauh-jauh hari.
Untuk menguntungkan sejumlah elit politik tertentu.
Nggak all star banget.
Anjing. Kelly Oubre anjing tiba-tiba nerobos di bawah anjing.
Dengan memadukan berbagai warna yang terangkai antara pepohonan pinus.
Dan ini sudah sejak jauh-jauh hari itu juga ditolak oleh masyarakat sipil.
Tapi kalau ngomongin white guy kita nggak bisa terlepas dari Luka Doncic lah.
Ya maksudnya menaikkan omset ya.
Gue dong awalnya.
Menjadi hanya milik sekelompok orang.
Mengapa tidak mau menerima Indonesia?
Megang tim lo ini, ada target gitu gak sih? At least lolos grup lah gitu. Ada targetnya lolos grup aja. Lolos grup aja ya. Ya.
Yang dari Prancis ya, gue lupa tuh.
Sebelumnya sih ya paling ngikutin lihat.
Emang sepatunya lebih ke fungsional, Bo.
Sementara Christian Lee sebagai Chief Operating Officer di Credibook pernah menjadi Operation Leader.
Mestinya di laporan keuangan, di laporan nanti untuk GDP itu mestinya akan positif sekali.
Tampak tercermin dalam debat.
Kemudian lakukan tidak lebih dalam perjalanan itu jam.
Tapi kayaknya kalau misalkan gue ngeliat lu di PSKD kayaknya lu udah paling.
Walaupun yang mainnya Luke Kennard, Nicolas Batum kan.
Iya, makanya agak berat lah kalau Stephen Curry kalau menurut gue ya untuk masuk tiga besar.
Buat Harden gitu. Ngapain? Kenapa? Kenapa? Kenapa? Ya gue gimana ya, Harden kan juga bukan.
Kita lupa GSW anjir. Barat.
Tapi selain NBA yang Indonesia juga keren loh. Iya benar.
Kelihatannya ya. Iya anjing. Kasian anjing gitu.

NBA preseason sih hot-hot juga ya kayaknya.
Jalan-jalan ke Kampung Galeri. Tapi ini bukan pantun, karena memang saya sedang berada di Kampung Galeri yang terletak tidak jauh dari Stasiun Kebayoran.
Eh, tapi itu JaVale McGee berani-beraninya pakai nomor 6 di Cavaliers.
Sebenarnya yang dicari di dalam debat itu idealnya memang substansi.
Etnis India tak lagi masuk pendataan dan penghitungan.
Pemain championship semua. Iya, paling cuma ditembak 3 point. Nah, ntar gue balas lagi deh. Mau.
Berikut ini penjelasan Profesor Walsh. Israel is a nation with a significant capability to develop arms, and the Gaza border itself has been one of the most

Dari senyuman lu sih lu gak mau sombong sebenarnya.
Makanya Spurs menang tadi ya bola Minnesota ya, Bo.
Menurut gue dia selalu ngeliat.
Maksudnya masih ya musim juga masih panjang gitu kan.
Yang cenderung koruptif dan tak sesuai dengan keinginan masyarakat.
Ya cuman Yesaya doang tadi kan.
Meningkatkan pengetahuan ilmiah dan pemahaman kita.
Bukan untuk hiasan atau apa, bukan.
Yang rencananya organ dari
Pasien itu dinyatakan sembuh pada 3 Oktober setelah menjalani isolasi.
Nah, akhirnya Lula yang datang.
Untuk pertama kalinya di PON kemarin lu setim.
Kayak gue lagi bau nih hari ini.
Jawa Barat, DKI Jakarta itu kan nama namanya kan udah gak asing lagi ya di angkatan lu.
Suatu hal yang luar biasa dari dia sih.
Tetapi polisi tidak membawa kedua tersangka ke lokasi kejadian.
Yuk, seruput selagi hangat sampai habis, biar beruntung saat bertambah usia.
Dari pasal-pasal ini ada yang pasal yang dinilai kocak lagi nggak, Mbak?
Dibawa dari zaman-zaman dahulu.
Kalau lu lihat mainnya masih lebih tough lah kalau si Eubanks kan kalau dibanding si Putel.
Biasanya nanti dari psikolognya sendiri itu akan diarahkan ke psikiater misalnya.
Tapi masih ada hal hal lagi yang dapat dilakukan itu seperti saya katakan tadi.
Di area peron terdapat tanda akses masuk pesepeda dan penumpang prioritas lain.
Pokoknya yang jelek gak usah main ya Win. Orang.
Berarti belum ada taktikal khusus lah ya ke tiap tim lawan nanti ya.
Itu memberikan rasa sense of belonging itu juga.
Kita simak pendapat warga soal sistem pembayaran yang mereka pilih saat berbelanja online.
Dan pukul 7 pagi hingga 11 malam pada akhir pekan.
Dihasilkan, beberapa lokasi pembakaran gerabah di Banjarbinoh pun nyaris tak berfungsi. Menurut
Ya jadi mungkin kalau SM kan sejauh ini kan nggak mau dicuitkan sama media-media kan. Jadi kita belum tahu lah.
Mengangkat masyarakat naik menjadi pemilik bisnis.
Tapi sayang, hanya butuh sedikit tambahan effort lagi.
Di satu dusun saja, Dusun Teguh, jumlah berkat ini lebih dari 100.
Jadi bukan hanya dari pengiritan cost, tapi ada benefit-benefit lain yang bisa didapatkan oleh business owner dengan memakai robot.
Runtut untuk melakukan suatu pengungkapan perkara.
Kan ini kan cuma Jamal sama B-Boy ya.
Untuk mengembangkan industri baru.
Melihat dua musim ke belakang yang Bima Perkasa Jogja selalu bermasalah ya.
Di feeds kan bukan dia yang ngepost.
Kalau dilihat nggak dilihat dari statistik ya.
Karena bakal banyak trash talk sih. Kayak dia tiap temper deh istilahnya. Kayaknya dia agak marah juga kalau ngeliat ini. Kayak.
Belanja secara langsung atau berbelanja secara online.
Kalau kita lihat plus minusnya kan Jokic kan paling kecil ya.
Saya sempat mendatangi seorang pemilik usaha kerajinan gerabah Binoh.
Nah, jadi buat teman-teman semua, sekarang kan kita tag tuh hari Minggu.
Dia malah justru lebih statistiknya better di tahun rookie-nya dia gitu kan.
ketika penyelamatkan kepadanya di tarsius
Udah datang di Dapur Kata Data.
Hal ini dilakukan untuk mencegah ketimpangan yang ada di warga.
Terus si Peyton Pritchard yang dari Celtics tuh.

Gila, Reja diem diem muncul muncul langsung bijak.
Gaya mainnya hampir sama soalnya.
Fat Al-Mu'in Bisyarh Qurat Al-Ain Bimuhimmataldin.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Kita, badan kita maju ya. Iya. Driver.
Yang juga menjual skema-skema Ponzi seperti ini.
Technical yang sepele gitu tuh lucu.
Gue kurang sertnya sekarang sama Spurs itu kan dulu terkenalnya dengan pemain-pemain Eropa ya.
Pandangan saya terhadap lansia ini ya.
Siapa yang nyangka anjir.
Oh gitu. Bisa. Bisa alasannya dia sih.
Mereka betul-betul menyatu jadi orang Melayu.
Memang erupsi ini jangkauannya sudah yang kemarin cuma seputar sekitar 2-3 kilo.
Jadi orang kan banyak ngelihat gitu tuh.
Dan satu gagasan yang menurut saya menarik dan patut dicatat adalah perlindungan hukum bagi aktivis lingkungan.
Kondisi fisik, mental, kemampuan persepsi Anda turun.
Harden sama Kyrie main bareng anjing.
Jadi mungkin sampai akhir musim bakal.
Diserap dari bahasa Jawa kudu yang berarti harus.
Karena ada ibu-ibu yang saya tanya.
Unggulan juga ya di Manado ya.
Atau acara Ika Wirya.
Yang boleh masuk acaranya.
Belitung juga dekat dengan Singapura dan Malaysia.
Kita itu bisa ngerasain dari telur ya, yang sebenarnya gurih.
Dalam rilisnya pada Selasa, Kapolrestabes Makassar menyatakan.
Aduk terus-menerus hingga mengental.
Acara-acara di Ika Wirya itu kebanyakan mengacu kepada Lebaran bersama.
Dengan kenaikan suku bunga ini kan satu, ekonomi pasti diprediksi.
Barang pakaian pesanan yang datang.
Dengan utang mahasiswa senilai 3 miliar dolar akan dihapuskan.
Seperti SGIE pada debat cawapres pertama gitu kan.
Itu artinya Cak Imin berhasil untuk mendapatkan soundbite-soundbite yang penting secara gimmick maupun secara substantif.
Kalau LeBron ke Miami waktu itu kan rivalnya kan si Celtics.

Ketika predikat krimnya terhadap penipuan.
Biru, itu biru kan ya di Rocket.
Mulai tahun 1980-an tak ada lagi pondok.
Secara spontan, secara tidak sengaja ya.
Dan hari ini diperkirakan oleh petugas merupakan hari di mana menjadi puncak arus kendaraan menuju ke sejumlah titik wisata yang berada di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat mencapai puncaknya.
Seperti yang dilakukan lembaga pendidikan di bawah naungan Ma'arif Nahdlatul Ulama.
Demikian tadi sebuah rangkuman tentang berkurangnya jumlah pelajar internasional yang memasuki Australia.
Tapi gue suka lihat itunya, Bo, jelly-jelinya.
Berarti benar-benar disesuaikan sama keinginan klien dan kebutuhan klien ya, semua custom ini.
Seperti ini Mbak Sri, kalau panjenengan tadi bilang baby blues, memang itu salah satu.
Kalau diseriusin juga mati dia sebenarnya.
Terus si Jerami Grant kan dari Denver kan pindah ke Detroit juga.
Tapi karena itu kan hari Jumat begitu loh.
Berbagai reaksi publik tentunya bermunculan pasca debat cawapres kemarin.
People. Yes, they get a lot out of the science. They get
Setelah mengetahui keinginan dari pelanggan, proses desain lewat layar komputer menjadi proses awal sebelum masuk ke tahap pengerjaan.
Melainkan memutar memori tentang kejadian-kejadian tertentu saat.
Cuman field goalnya jauh banget.
Ketika mereka berusia 70 tahun ke atas.
Tapi itu kelebihannya Stephen Curry loh dibanding kayak.
Ya kan? Iya, dia peringkat 7 sekarang.
Untuk perawatan sehari hari, dirinya tinggal menyiram air ke backlog.
Ya. Kenapa nyebutnya Arigi semua sih? Ya?
Gue ngeliat Montres keluar, Ibaka masuk tuh.
Ya sama model-modelnya ya Komputel, Drew Eubanks itu sama lah.
Mungkin jadi perhatian orang kan sebenarnya ke si Dame kan.
Istilahnya bukan melengkapi James Harden dan Kyrie Irving.
Tadi relatif lancar ya, seharusnya kalau berangkatnya agak siang mungkin lebih macet. Tadi relatif lancar.
Pasir putih membuat decak kagum siapa saja yang berkunjung. Tak hanya kekayaan bahari, pulau berjuluk Negeri Laskar Pelangi ini juga memiliki keanekaragaman flora dan fauna.
Manaem. Hari ini kita mulai.
Terus abis itu ditanyain kan.
Tapi emangnya Harden yang ngajak si KD ya?
Kembali ke masalah lansia itu tadi.
Si Lonzo main pertama tama gini kayak si Lamelo se hype dia gak sih?
Paling cuma muat 20-30 mobil kemarin.
Sementara untuk face painting harganya Rp15.000.
Tabrak sana tabrak sini, falling ya falling bu ya.
Bintang juga gitu. Dia malah bener bener sendiri.
Tapi gue suka inilah, gue suka attitude-nya si Westbrook lah, maksudnya nyemangatin rookie-rookie-nya.
Penggunaan simulator untuk latihan bukan hanya bisa menghemat biaya.
Makanan yang sudah siap kemudian disusun dan dihias bersama sejumlah barang.
Bogdan, Bogdan. Kalau yang agak muda si Bojan.
Karena pemilunya sudah selesai itu.
Masyarakat India Muslim di Tebing Tinggi berbaur dengan masyarakat sekitar.
Kita selalu percaya bahwa kopi itu bukan hanya sekedar minuman yang kita sajikan,
Tapi yang saya suka tuh di mulut tuh rame banget.
Kalau misalnya lihat statistik lagi si Donovan Mitchell juga cukup impresif sih.
bagus setau gue yang gue suka banget ya jadi ini kita lihat lihat aja ya ini kita lihat lihat aja ya
Jika air sedang pasang, maka jembatan pasir putih ini pun akan ikut hilang ditelan air laut.
Triple double lagi jadi Lamelo. Beda berapa hari doang.
Gue ngerasain apa yang udah duluan di sini.
Si Yesaya ini punya visi yang lumayan.
Warga yang menyalahi aturan karantina ini akan mendapat sanksi sesuai Undang-Undang Wabah Penyakit Menular dan Kekarantinaan Kesehatan.
Fernando ya, si Piccolo sama si Greens ya. Ngobrol tentang ya kayak gini-gini juga lah. Greens ya juga. Dia kan di
Sunday Talk with Tebas. Yo. Teman Abbas Talk. Yong. Yo, iya, iya. Lu episode udah keberapa masih salah lu.
Kemarin beberapa game gak ada Kevin Durant.
Naturalisasi ya dia udah.
Bank Jateng meminta para nasabah tidak khawatir.
Intensitasnya terlalu fundamental atau apa gitu kan.
Nah, sedangkan untuk telur ayam ras memiliki kandungan serat.
Terutama soal ketepatan waktu.
Kemenkes menyiapkan sekitar 10.000 dosis.
Karena kalau gue ngeliat kan Derek akhirnya ikut nih.
Nggak tentu kayak gitu.
Tadi Bu Sony atau Bu Wida menceritakan adanya beberapa ya anggota lama.
Iya, makanya kan susah ya gitu ibaratnya.
Ditambah lagi tenaga yang habis terkuras.
Cuma abis itu ya udah keterusan.
Untuk beberapa game ke depan dia bisa jadi kandidat MVP sih kayaknya ya.
Iya, tapi gue emang dulu pas diajak jalan sama cewek gue tuh.
Pusat manufaktur dunia lah ya. Iya.
Ya. Dan ya rata-rata ya lu juga pada kecewa juga sih kan.
Maksudnya walaupun kayak gitu gitu.
Ketika sudah ada denial dari kita, defense.
Ya tadi balik lagi ke bahasan tadi ya. Bahasan.
Cuman sekarang kan ya Sixers sudah dapet shooter yang.
Dahulu masjid ini disebut Masjid Keling.
Berat lah, Brooklyn sih emang masih unggulan sih. Tapi balik lagi ke game tadi Wizards sama Brooklyn.
Nah, sekarang kami mendapat kesempatan membuat rest area.
Gula pasir, tepung beras, dan air kelapa.
Kayaknya kalau misalkan ada technical nggak jelas dari wasit, kayaknya wasit harus kena fine juga deh.
Ngomongin Sherwin lu ya. Itu kayak Boban di Dallas tuh. Tapi.
Jadi makanan ini harus ada dalam berkatnya Molod. Berkatnya Molod.
Pembangunan sirkuit MXGP Lombok yang berlokasi di lapangan ex Bandara Selaparang Mataram Lombok.
Sampai ke BPJ enak ternyata main.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Mereka bakal dibawa ke Doha juga atau gimana, atau jadi practice player doang, gue nggak tahu.
Pemain yang masuk kategori MVP kan dia.
Nah, bagaimana kemudian kita sebagai pengendara itu
Dirlantas Polda Banten mengatakan sampai dengan Kamis pagi sudah ada lebih dari 25.000 kendaraan yang masuk ke kawasan Pelabuhan Merak.
Loh, list pemanggilannya kemarin.
Itu bisa di setel. Bisa menyesuaikan. Kita bisa SM Engineering bisa membantu.
Was the hottest decade ever on record.
Udah sadar gitu. Maksudnya lebih kayak banyak passing kayak kalau gue ngeliat ya. Asisnya. Ya iyalah ceng, temennya KD. Iya, maksud gue.
Karena kalau tidak ada pulau ini.
Berarti waktu itu posisi yang waktu.
Dan mengutamakan kepentingan bersama.
Ada untuk apa, untuk grup-grup untuk menyelesaikan masalah tentang baby blues seperti itu. Saya kira.
Di sela-sela kesibukan mengasuh anak dan mengurus rumah.
Ya, draftnya itu jadi nggak ada gitu draftnya. Iya. Kita juga.
Tinggi, pembakaran bisa dilakukan 10 kali dalam sebulan. Namun akibat minimnya gerabah yang
Dia bilang gitu. Dia bilang gitu, like.
BP BP sangat dengan kontrak 1 tahun yang non garansi itu.
Ya, soalnya IBL harusnya IBL punya kewenangan sendiri harusnya ya. Iya, nggak usah voting gitu ya. Iya, agak gimana.
Yang masuk di tiga besar tanggal 14 Februari ini ya 2021.
Desa seperti mencari ikan dan bercocok tanam.
Yang pertama itu ada assalamualaikum, kemudian ada alal muqaddam, kemudian ada khairuman, kemudian ada lagi bisyahri.
Tanggal 2 mungkin ya, tanggal belasan atau mungkin ya tanggal belasan kali, tanggal 16.
Akan berbagi informasi bagaimana caranya untuk move on dari libur panjang.
Karena proses tambang itu kan dia ngambil air dari sungai, terus dia nyedot dari tanah bawah.
Saya juga selalu ingetin, sebelum liburan saya selalu bilang jaga kesehatan ya.
Tim Clippers yang dulu mah menurut gue bukan kuat buat championship itu.
Bingung ya, karena bernilai kan luas banget ya.
Draymond Green, gak adanya Klay Thompson.
Rasa malas berlebih berpotensi menjadi gejala sindrom pasca liburan atau post vacation syndrome.
Dan bagi pemiliknya, kepuasan menikmati perjalanan dengan camper van adalah sesuatu hal yang tidak ternilai.
Kedua, kedua. Oh, kedua. Kedua. Kedua, ada kakak lagi satu. Oke. Saudara-saudara lu ada kakak-kakak atau adik, ada yang
Rabu lah, Rabu PCR lagi Rabu.
Masuk ketiga besar dan masuk ke perbincangan MVP musim ini.
Kita apa adanya. Orang Indonesia tuh banyak yang pintar, tapi yang jujur tuh sedikit.
Lu kebanyakan dibokin cewek aja.
Balik lagi kalau tim kecil mampu gak bayar B-boy sama Jamar.
Lantas timbul pertanyaan, berapa harta kekayaan Prabowo Gibran? Kita akan ulas lebih dalam yang kami kutip di laman ilhkpn@kpk.go.id.
Terus 6 tim putihnya ada NSH, SM, Prawira, Hang Tuah, West Bandit, sama Indonesia Patriot.
Gue jadi, apalagi udah mulai banyak kan yang meme-meme itu yang ada orang bikin meme-nya LeBron.
Pemirsa, libur Lebaran telah usai.
Tahun lalu, puncak jumlah pengunjung terjadi pada Desember.
Dikasih Kyrie tiba-tiba lu ngajak Harden gitu.
Non guarantee kontrak. Jadi kalau misal dilihat.
Bangsat nih orang masuk mulu katanya anjing.
Melihat posisi UMKM yang sangat penting bagi perekonomian negara, mendorong Gabriel Franz, Christian Lee, dan Deka Anggareska mengembangkan platform digital Credibook.
Kalau ngeliat si Jokic main kayak gitu terus ya.
Jadi teman-teman tebas semuanya, ini kita buat info aja, kita beli emang support banget nih buat tidak nonton di website bajakan ya.
Karena nggak ada referensi lain, maka dia buat Arigi.

Itu sih paling kalau mau lihat positifnya draft ya.
Itu yang buat kita selalu berpikiran kapan nih bisa kerja di Bali.
Si Jeremy Grant tuh sebenarnya improve loh.
Sama Edwin paham nih kayaknya.
Niatnya itu ini nanti semoga dapat dikena orang yang tidak mampu.
Iya, bukan ya berarti?
Awal ketertarikan Gabriel terjun ke dunia bisnis perusahaan rintisan saat dirinya melihat dunia UMKM justru dapat berkembang.
Namun siapa sangka di tengah hiruk pikuk kota Jakarta,
Namun kan untuk bisa melampaui standarnya Pak Mahfud yang memang sudah tinggi ini memang susah oleh Pak Mahfud sendiri gitu kan.
Apakah masih ada kendala-kendala atau memang harus segera.
Di 3 game awal musim lalu kan menang tiga-tiganya.
Siti Aminah mengaku memilih usaha menanam jamur pada usia senja.

Harga Pertamax Green 95 turun dari Rp14.900 menjadi Rp13.900 per liter.
Tentang kewajiban penggunaan kantong belanja ramah lingkungan.
Pendanaan ini akan dimanfaatkan utamanya untuk ekspansi layanan grosir digital besutannya, yakni Credimart.
Defense-nya tuh menurut gue cukup apa ya?
Sampai All Star terakhirnya.
Notabene superstar gitu loh.
Dia datengin Tristan Thompson. Oh.
Tapi ini memang cukup realistis ya, artinya.
Gak usah tanya kayaknya ya. Kalau gua, LeBron akan mendapatkan MVP kelima dalam karir dia. Kan?
Kalau yang fansnya Golden State kan.
Bolehlah sekali-sekali yang paling atas tuh menjadi yang satu yang tegas. Jangan sampai diberantas sama ada yang di bawah.
Jangan kalau kita mudiknya ke Jawa Barat ya, kayak untuk ekonomisnya nggak perlu lah ya.
Maka bisa-bisa sektor teknologi yang selama ini sudah terkoreksi sangat dalam.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Tebas.
Quotes terakhir dari dia kayaknya nih. Aki ya. Iya.
Nggak ada Anthony Davisnya lagi. Nah, menurut gua nggak ada Anthony Davis nih blessing in disguise.
Ini bukan perkara gampang, apalagi untuk mengajak komunitas-komunitas tambang ini.
Salah saya antara 22 sampai 24 dolar per ton.
Marc Gasol menurut gue kurang di defense.
Nah, gunung dalam kehidupan orang Jawa, orang Hindu Jawa di masa lampau, itu tempat bersemayam dewa-dewa.
Reputasi bagus lah ketika bersama BPJ.
Sehingga bagi pemudik-pemudik yang sadar, mereka melakukan mengirimkan mobil-mobilnya ke bengkel.
Nah, ini menarik nih soalnya.
Mungkin lu belum tahu orangnya, tapi lu pasti kenal nih.
Lu bingung gue. Gak kedengeran anjir. Kurang dekat.
Kemudian kalau di mal-mal itu bisa mencapai 90-90%.
Saya rasa demikian. Jadi lebih awal, hari atau 2 minggu itu akan lebih bagus.
Tapi lu kasih tahu websitenya kan? Oh. Tapi lu kasih tahu websitenya, tapi jangan nonton. Iya, gue ngasih tau websitenya biar lu pada nggak nonton di

Caimin cukup strategis ketika menjawab.
Gitu. Iya. Jadi lu tiga-tiga harus dapat, baru dapat max, bisa ditawarin max contract. Tapi itu masih rumor.
Kan ada si Colin the Young Bull.
Dia Curry bawa timnya sendirian lah ibaratnya gitu kan.
Cuman menurut gue sih ada satu poin yang bisa juga, maksudnya ini menurut gue aja ya, gue nggak tahu kalau media di luar.
Eh, tapi ini katanya.
Jadi untuk satu sesi kita jual tiketnya itu $75, Bu Sri.
Pariwisata atau turisme berkelanjutan itu.
Semua pemain-pemain timnas biar nggak ada pergantian pemain lagi. Oh iya, by the way.
Setelah masa inkubasi 21 hari.
Soalnya kan kalau yang di window 2 kemarin kan belajar dari pengalaman kan Sabtu Minggu pada pulang tuh weekend. Ini kalau sekarang gimana nih?
Efeknya kayak Abraham masuk ke Prawira sih, menurut gue. Nambah satu kelas gitu, levelnya naik.
Nggak kayak Westbrook ya, dia makin wise juga ya Win ya.
Iya, susahnya jadi Pak Mahfud itu karena ekspektasinya juga tinggi, Mbak, gitu.
Jadi kayak apa ya? Mungkin nggak kurang terlalu disukain sama fans fans NBA lainnya mungkin.
Yang ingin bernostalgia dengan barang-barang jadul.
Lu seminggu dengerin Tebas gak yo?
Berarti dia pintar milih tim, Win.
Ini akan miripkah? Apakah bisa melalui droplet dan udara?

Tadi gue udah sebutin juga ya, Phoenix Suns kayaknya ya.
Diperlukan peran perbankan untuk kembali fokus menyalurkan kredit bagi sektor prioritas.
Jadinya. Jadi kayak ini dong, berarti kayak Jets sekarang dong, yang bener-bener share the ball, bener-bener ball movement banget gitu. Apa? Ya, Lu mendem, Jak, suara.
Jangan ngaku sudah ke Moratai kalau belum main ke Pantai.
Toko masih buka hingga saat ini, menjual aneka rempah khas India dan Nusantara.
Laporan ini juga mempertimbangkan.
Kira lu ngomongin yang tadi yang gua send ke grup itu.
Ya manusiawi lah kalau menurut gue.
Yang satu Kyrie juga ISO player banget kayak Edwin Susanto di
Ya, teknik tracing sebenarnya teknik standar yang sama.
Pas awal-awal mulai season berapa game hancur hancur. Iya, gue jujur aja.
Maka hari ini bisa pindah, besok bisa pindah.
Dia kan di kalau nggak salah smp nya tuh Bintang Mulia ya kalau si Hans tuh kalau nggak salah ya, kalau nggak salah lupa gue.
Doncic yang menang season lalu. Ya, cuma kan kalah deh, kalah Iya. Kalau season ini sorry deh. Skip.
Oh, itu temennya Jakob Poeltl ya?
Iya, kita belum bahas Lakers nih hari ini.
Mereka mendekorasi masjid dengan janur, mayang, bunga cempaka, dan lainnya.
Lu bisa selama ini udah jalan tahun ke-6 berarti ya?
Tapi tentu saja dengan melihat apakah para ibu-ibu itu masih sanggup untuk melakukannya atau tidak.
Untuk menaikkan tarif maksimum bantuan sewa persemakmuran.
Terutama pemerintah negara bagian karena itu yang akan langsung menangani.
Ya, namanya suatu pengungkapan perkara itu adalah baru delik awal.
Emang lu tau sendiri Nowitzki defense ngapain sih?
Karena kebiasaan bangun siang selama liburan.
Sementara itu dari lapangan golf, antusiasme para pegolf pemula terlihat di turnamen Fun Golf yang digelar oleh Newbie Golf Indonesia.
Tapi ngelihat West Bandit datengin Pringgo, kayaknya sih bisa compete lah sama Hang Tuah siapa yang bisa nemenin Prawira sama SM lah.
Karena gamenya panjang banget ya.
Di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Makassar, Kamis pagi.
Melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Kalau gue punya klub di NBA, oh itu orang pertama yang gue beli tuh.
Maka itu kita mengenal upaya ini yang memang berbasis masyarakat yang dikenal dengan STBM.
Dan rupanya Eka Wirya juga akan mengadakan acara.
Inilah kemudian dua unit mobil listrik yang terlaris setelah 2 bulan peluncurannya.
Jadi langsung kalah gitu ya OKC nya ya?
Gue jadi Harden ya emang harus dicoba dulu lah. Walaupun dia emang kelihatannya hatinya gak di Rockets.
Kalau misalnya ada tidak sesuai dengan kewenangan bidan, kita akan rujuk ke dokter obgyn.
Meski virtual, simulator kendaraan yang digunakan bukan sembarangan.
Lu akrab banget kayaknya deket banget sama dia kayaknya. Gue lihat.
Itu emang bener-bener ini dah. Kayak emang dia gak bisa main sama tim dah, lu 1 lawan 5 aja dah.
Maksudnya rookie year dia udah bisa kayak udah.
Menyatakan langkah-langkah yang harus dilakukan ketika digigit oleh hewan.
Sexton itu sebenarnya kalau yang bawa bola tuh si Garland.
Dan ini juga yang membuat polusi suara ya.
Juga ada pengajian. Juga masjid ini juga ada melakukan apa? Membiayai madrasah.
Tapi juga sumber penghidupan bagi masyarakat.
Ya itu sih menurut gue kayaknya kalau misalnya si Denver kayak tahun lalu performnya, terus dia punya backupnya Jamal Murray atau sama Nikola Jokic mungkin.
Tapi kalau gue ngeliat ya ngeliat.
Ya kalau Luka mah gak usah diomong lah emang dia.
Jam kerja untuk perusahaan di DKI Jakarta.
Namun Imran Pambudi menyebut Kemenkes telah menggratiskan vaksin dan serum anti rabies di sejumlah faskes.
Gua karena SM kemarin kalau nggak salah Archie main. Ardianus main. Ardianus main, Coke main. Yep. Terus Oi main. Coke udah main lagi, Bo? Main, Avan main. Avan main. Jadi overall
Kalau si Curry nya masuk ke basket gitu.
Cuman yang dari Manado aja yang ada persiapannya.
Jadi di sini ada touch of humanity-nya biasanya akan hilang apabila kita menggunakan teknologi tadi.
Serta tata cara adat dalam kehidupan bermasyarakat di Belitung.
Selama di Pulau Bawean, rombongan ingin mengapresiasi perbedaan peringatan Maulid Nabi Muhammad antara Singapura dan Bawean.
Dan juga penyerangan harkat martabat pada lembaga negara.
Cuman nggak tahu yang lain. Soalnya pernah ketemu juga kan sama mereka yang gitu-gitu. Oh.
Terus dia pindah ke Golden State untuk ngeraih juara.
Ya kayak lapangan UMN lah.
Lainnya, salah satunya iColor, terus Markobar.
Ada fakta-fakta lain yang bisa membuat.
Tetapi memang betul bahwa basisnya adalah.
Tadi kita udah pasti lolos dan sisanya tadi banyak yang nyebutin kalau nggak Bali, Louvre atau Bima Perkasa ya.
Pengen gue kick aja rasanya dari Sunday Talk ini nih.
Bapak, ini kan radiusnya lebih jauh, sudah hingga 6 kilometer.
Mungkin ya, aduh perasaannya kayaknya nggak enak nih gitu ya.
Ya kalau nggak dipakai, pasti nggak pakai kantong.
Ataupun Indonesia, lele itu adalah salah satu makanan.
Dengan catatan parameter jelas.
Main gitu, seperti apa kita bakal main gitu.
Nah, untuk kali ini saya akan kembali menjumpai Bapak Indra Karona Ketaren.
Juga nggak pindah ya, tetap di Ebenezer ya berarti ya? Iya, pas sampai SMA tuh di.
Cuma CP3 menurut gue oke juga nih kalau di rebuild gitu menurut gue. Menarik, menarik, menarik.
Lah kalau nggak ada temennya si Giannis anjir.
Ya, ya mereka oke sih dengan setelah kemarin tanding lawan Kings ya kemarin masalahnya.
Lalu apa kelebihan dan juga kelemahan menggunakan mobil listrik ini?
Apalagi kalau kita ngelihat.
Cuman dilihat lu setinggi Drummond sih kayaknya makin tinggi dah.
Nah, dan yang paling menakutkan dari pasal ini, dan ini juga mengganggu kebebasan pers loh ini loh. Iya.
Dan akses untuk sepeda memang kita pakai lift, ke atas pakai lift, dan tinggal dikasih guidance saja harus ke mana kan.
Nggak tahu kenapa ya, mungkin karena ibu tersebut, Ibu Kati ya.
Jagainnya kayak cut lagi ya, Katie lagi ya.
Salah satu mitra yang berhasil mengembangkan bisnis grosir adalah Budi.
Atau dari tim-tim Prapon Sulut?
KD. Eh, rookie-nya siapa sih? Aduh, siapa?
Chan, tapi lu gak sempet ya, Chan? Lu kan ASG, Chan.
Jadi untuk keadaan atlet sendiri pun kita tidak tahu apakah itu baby blues biasa atau sudah sampai depresi.
Iya, menang cuma skornya beda tipis maksud gua. Ya.
Ini mungkin dari pihak yang mengantar dari pemakaman, mengantar jenazah kemari.
Kagak, dia bisa dia quick shoot maksud gue.
Tuh. Ya kan? Iya. Sekarang Rockets lagi nyari tandem yang bagus kan buat Harden. Coba. Mungkin masalahnya bisa jadi sama manajemen kali ya, Boy. Pertama Chris Paul.
Sudah tidak dapat dilakukan karena mencapai batas maksimal.
Kadang suka gak bisa bedain anjing itu berdua.
Makanya di Miami kan nggak pakai dia kemarin.
Jadi itu juga merupakan sebuah hiburan.
Banyak korban yang menyampaikan pasal yang dikenakannya terlalu ringan.
Istilahnya bisa naik terus peringkatnya di East.
Jalur ini sangat dinamis karena menghubungkan Medan dan kawasan wisata Danau Toba.
Kemarin sudah diumumkan, hingga kini bagaimana Pak kemudian penanganan satu pasien positif ini?
Memang saya pesan tidak pakai kecap seperti biasa, saya tidak bisa makan kecap dan ada kerupuknya.
Jangan gua dulu dong si Reja, Reja cepat ya. Tadi lu.
Aja kalau tato lu ada logonya juga nggak boleh kan?
Seat kan ibaratnya. Lagian.
By the way gue abis jatuh nih, jadi gue gak bisa begini sebenarnya.
Terkena erupsi itu artinya ada.
Iwan Hermawan, Andika Marianto, Jakarta.
Berarti tetap case-nya beda dong sama Kevin Durant ke GSW bareng Curry Thompson gitu kan maksud lo?
Bagi pengikut ajaran Sikh.
Kalau dia tinggal nyari spot shooting doang sih dari dulu emang main.
Misalnya, wah hari ini sih misalnya.
Ya betul Mbak Sri, tetapi kita juga harus hati-hati.
Penampilannya tidak maksimal, tidak bisa menjawab SGIE gitu kan.
Atau tanda-tanda keletihan tersebut muncul, segera cari tempat istirahat yang aman untuk berhenti.
Itu dribblenya masih kayak anjing kayak santai gitu.
Tahun lalu itu ya, maaf saya sambung.
Wakil Presiden dipidana dengan penjara paling lama 3 tahun.
Dan memproses mineral penting.
Mau langsung shooting nggak bisa tuh, harus pindah ke kiri dulu tuh baru.
Makanya dilaksanakan sebelum bulan puasa.
Berbagai tradisi unik digelar masyarakat di sejumlah daerah untuk menyambut datangnya bulan Ramadan.
Kan. Oke.
Nah, di situ para lansia juga bisa mengikuti berita-berita, membaca ya.
Tiket ke FIBA Asia gitu kan.
Pemotongan pajak tahap ketiga adalah langkah terakhir.
Kalau cuma beberapa tim doang yang ada naturalisasinya.
Memang ada juga bagi mereka yang di bawah 150 ribu per tahunnya gajinya, itu mereka bisa mendapatkan subsidi juga.
Untuk konten IBL sendiri tunggu aja ya, Chen.
Ini pengalaman pertama bawa berkat sambil pawai.
Ya kali gitu nggak boleh main di liga sendiri kan.
Dengan KUHP yang lama yang disebut sebagai KUHP kolonial.
Di tahun ke-6 di Spurs udah cukup lah enough untuk ngasih semuanya buat Spurs ya.
Kalau kita terbiasa mengonsumsi makanan yang berkualitas,
Itu temen gue sampe speechless dia abis 1,5 kalau nggak salah.
Berarti pasti jelek-jelek anjing milihnya bangsat.
Kan ya nggak bisa kalau dibungkus pakai kertas.
Gue mau nanya lu. Enggak sih, kalau soal kolomnya.
Menyerahkan keputusan hidup atau mati kepada mesin.
Reja lama-lama gue lihat.
Si Vincent nanyanya dua game lawan Spurs gimana?
Apakah mungkin harga iPhone 20 juta ditawarkan sekian juta?
Tentunya jangan sampai juga mengabaikan aspek keselamatan, itu yang utama.
Si kenal, si kenal.
Sumpah, Bo, bukan gue yang ngajak, Bo. Itu kan orang-orang.
Aja dulu, lolos grup aja dulu. Hmm, ya, ya, ya.
Bolehlah sekali-sekali ngambil pendapat dari yang banyak. Tapi dalam satu catatan, yang banyak belum tentu benar dan yang dikit belum tentu salah.
Namun seiring perkembangan zaman, perajin gerabah kini mulai berkurang dan hanya ditekuni para lansia tanpa generasi muda.
Jadi intinya tegas, harus IBL harus punya pendapat sendiri dan harus teguh dengan prinsipnya. Kira-kira kayak gitu.
Kritikan kepada Gubernur Aceh pada papan bunga itu berasal dari berbagai kelompok masyarakat, di antaranya kaum duafa hingga awak becak.
Divisi merah sama divisi putih. Kalau misalnya tadi divisi merah sih udah, divisi putih kita udah sebutin. Kebanyakan overall Prawira, SM, dan tadi siapa lagi ya? Louvre atau Louvre.
Itu kan biang kerok ya. Wow.
Baik, Pak Kunto, gaya komunikasi di antara ketiga itu penilaiannya seperti apa?
Warga pun diminta jangan lengah dan tetap waspada dengan memperkuat protokol kesehatan.
Penelitian kita menunjukkan bahwa generasi ketiga orang India itu.
Nah, selama masa inkubasi dia tidak boleh keluar atau tidak berhubungan ya.
Itu pada dasarnya memang harus dari kesadaran.
Terus ke ayah mertua, terus ke mertua, terus barulah ke kami anak cucu.
Siap Bang Riset, siap Bang Riset. Kan biru. Oh, jadi
Kalau gizi sudah seimbang, diikuti dengan gaya hidup sehat, maka Anda akan beruntung mendapatkan kesehatan.
Kalau kata anak sekarang sih, mestakung alias semesta mendukung.
Ya, itu saling berpengaruh, Mbak. Bukan karena yang satu saja gitu.
DPR RI itu sudah meloloskan RKUHP di tingkat 1.
Kalau bahas dia, Bahas beliau gitu. Iya, benar.
Pandemi COVID-19 tak pelak membuat tatanan ekonomi global terkena dampak cukup dalam.
Terima kasih banyak Pak Jusri Pulubuhu sudah bergabung bersama kami di pagi hari ini.
To decide who to target.
Montrezl kayaknya masih kurang juga.
Join ke Doha. Jadi dia cuma latihan aja, mungkin ke practice player aja berarti. Ya berarti nggak, berarti.
Ditembak tapi bukan buat diambil.
Pendengar, Australia adalah rumah bagi beragam ekosistem.
Nah, sekarang pun kalau misalnya lu satu pemain misalnya LeBron, lu mau di satu tim misalnya kayak Cavaliers dulu, dia di Cavaliers dulu.
Ini kalau misalnya kelihatan pupil di matanya itu hitam-hitam di mata.
Si Draymond yang jadi bikin situasinya gitu loh.
Yang terakhir, lebih hemat dan minim perawatan.
Tim-tim IBL tuh udah Udah setengah jadi malah kan. Udah setengah jadi malah. Yang waktu episode sebelumnya lu ngomong itu.
Dan tentunya hari ini kami juga mengetahui BPS akan mengumumkan pertumbuhan ekonomi Indonesia 2022.
Kalau dikencingin maka nanti akan botak, akan mati.
Nah, sisanya di swap juga.
Nanti lu jadi kepercayaan sama tim lu jadi kuat anjing.
Yang berbelanja di pasar desa Kutakusuma.
Kita sudah komit untuk membeli barang secara COD.
Jadi yang NBA itu 3 bulan sekali bakal diganti.
Sama ini aja. Warning buat Kyle Kuzma. Gila, lu nonton ini gak?
Ya, terutama orang Jakarta yang memperkenalkan kata pecel lele ini.
Tapi juga dilihat dari.
Walaupun sebenarnya kita sudah melakukan ini.

Dilahirkan, besar, tumbuh, nanti menjadi tua.
Penambangan timah di Belitung sudah dilakukan sejak masa kolonial.
Iya, dan mungkin Bradley Beal bisa bantu dia pas di clutch-clutch moment.
Salah satu tempat yang bisa dikunjungi adalah Kampung Galeri di sudut Jakarta Selatan.
Emang bener offense-nya bagus.
Apa ya, oh ini timnya bagus gara gara Kevin Durant, bukan gitu sih.
Tanda efek setelah melahirkan. Sebetulnya
Nah, sekarang saya ada di tempat terbuka, yaitu ada di daerah Cikole, Lembang.
Jadi secara keseluruhan dari teman-teman disabilitas nih, seperti apa, apa yang masih kurang lagi yang harus dibenahi lagi nih untuk di LRT Jabodebek?
Ada terpikirkan bagaimana caranya kami untuk mengirimkan semacam message.
Terima kasih kepada tim publikasi kami Ika Wirya.
Datang itu sebagai undangan pemerintah Mesir sebelumnya.
Ataupun cara belanja online itu bukan menjadi penyebab utama gitu ya.
Melebihi mungkin dari Curry gitu.
Iya, Coach K, Coach K kan udah.
Dan juga nanti ketepatan jaksa untuk menerapkan hukuman dan mengembangkan.
Eh, tapi gue mau nanya deh sebagai point of view yang pernah latihan sama Satria Muda ya.
Karena mereka lah yang membuatmu semakin kuat setiap hari.
Produk barunya Katadata gitu.
Sementara jangka panjangnya ternyata berpotensi meningkatkan kemungkinan penyakit jantung.
Soalnya kalau kita ngelihat balik ke tahun lalu kan tuntutannya ke Clippers kan sangat besar ya.
Kenapa harus gue? Mentalitasnya gitu ya diubah ya. Oh, ada Beal. Beal aja lah. Iya. Itu gue lihat-lihat polanya Wizard tuh cuma 1, 1-4.
Orang cuman selamat gara-gara mati lampu.
Sebelah kiri di defense Mavericks.
Akun-akun ini Cen, akun-akun mixtape tuh apa Cen namanya Cen?
Dan yang paling pokok tadi di awal saya sampaikan adanya PHBS.
Perjalanan mudik dari keluarga ini dari Bandung ke Solo dilakukan dengan mobil pribadi.
Gue liat sosial media juga gak terlalu gimana sih.
Ini ya, cukup oke di paint gitu kalau menurut gue.
Ya, jadi tadi udah kedatangan misteri guest Yosef Octavian yang selama ini kita obrolin di podcast ya.
Iya, gitu. Oh, jadi
Kalau Jis kayaknya benar-benar gara-gara ininya deh ya. Ininya ya.
Soalnya udah power, sekarang kan Dio udah power banget kan mainnya ya. Iya.
Selain itu, tahu tempe, lauk ikan asin, serta aneka oseng-oseng pun tak ketinggalan.
Adalah Prawira jelas. Jadi semoga sih buat SM di 2021 ini.
Prabowo juga mempunyai tanah dan bangunan dan juga harta lainnya begitu ya.
Itu bisa membawa Sixers ke peringkat 1 East lah buat saat ini.
Walaupun kita juga mengkritisi sebagaimana kasus.
Tapi mungkin gue tarik ke belakang sedikit kali ya.
Their descriptions, biology, and habitat requirements.
Buat podcast-podcast kayak gini yang baru-baru kayak gini ya wajar lah lu ngomonginnya kayak gitu. Dasar-dasar aja.
Ini juga lumayan oke banget lah.
Eh, tapi si Wesley Matthews itu sebenarnya.
Sampai sekitar 45 sampai 50 kilo, Mbak.
Terutamanya atlet-atlet andal itu.
Clippers emang langganan sih sebenarnya kena comeback.
Ini menjadi program nasional Pekan Imunisasi Nasional dan ini fokus pada kampanye polio yang 5 tahun terakhir.
Kan nggak mungkin setiap tim kan tiba-tiba.
Gue mengiranya paketnya kalau misalnya ditukar sama Harden.
Menggantungkan hidup dari menambang timah.
Atau Liga Putri juga bisa berjalan nantinya.
Biaya masuknya Rp20.000 per orang.
Dia sekarang masih basket tuh temen lu itu?
Ya reguler gitu atau baru tahun apa? Tahun berapa? Iya itu.
Iya, dan rekornya pun mungkin tiga besar.
Kalau untuk kenal dari awal 2022 ya, bulan 1.
Minded people. But it's also really
Tingginya kan udah beda. Tapi kalau ngomongin Harden nih, ada yang mengejut.
Ternyata di Australia ini juga banyak.
Cuman kalau tadi balik lagi ke pertanyaan Abo yang di luar statistik gitu kan.
Investasi bodong sudah terbukti.
Berikut ini laporan mengenai hal tersebut.
Dan untuk mengupdate terkait erupsi Gunung Ruang,
Ibu-ibu yang akan melahirkan putra pertamanya.
Ben Simmons sih buat di trade-nya.
Si Julius Randle sih tulisnya 2 meter 2 meter 3 cm ya.
Nah, itu juga harus diamati selama satu masa inkubasi terpanjang.
Wah, nama Sandi Ibrahim tuh udah ditakutin lah pokoknya di satu tim gue itu.
Cuman nggak berbahaya, nggak ada yang maju anjing.
Itu bisa saja apakah ada orang yang mau mengambil atau mengembalikan, mengantarkan kembali.
Untuk kantong kita gitu.
Emang datang langsung ke pressconnya aja ya tadi ya?
Apalagi kan dia kan di Kelapa Gading ya otomatis.
Cuman Mungkin nggak berhasil. Itu emang ke dia doang.
Beda tapi lebih agak modern.
Coba gimana konten Abbas Talk minggu depan?
Telah bekerja membuat gerabah sejak di bangku.
Tetapi kalau dia sudah parah.
Nah, menurut gue dia bakal bisa lebih compete lah.
Kenapa saya bikin camper van ini? Karena saya bisa lebih bebas ya menentukan lokasi di mana saya ingin menikmati suasana.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Ini kasih garam saja sama kaldu ayam ya Pak? Minyak ayam ya tadi ya?
Image WB Hang Tuah. Kalau gue sih Andre Adriano ya.
Seorang ibu rumah tangga mampu meraup penghasilan dari pembuatan sabun organik.
Digitalisasi buat Ivan adalah tantangan karena barang lawas tidak hanya jadi barang layak koleksi.
Itu ditemukan ada sekitar 22 ekor.
Dan juga biayanya akan lebih besar.
Juga dengan MRT, tentu LRT Jabodebek ini headway-nya jauh lebih panjang ya.
Sebenarnya kalau apa ya, Ben Simmons gimana ya? Kalau lu lihat dia main tuh dia tuh kayak.
Kalau kita bandingkan dengan umroh.
Sudah ditaati oleh para ibu-ibu.
Sebelum masuk Golden State segila lu nonton dia mah.
Kalau ini biasanya seorang ibu yang sudah ada gejala seperti itu, rata-rata kan dia konsultasinya ke psikolog ya.
Nah, terkait hal ini berarti artinya penyebarannya.
Peran Amerika tuh gede banget.
Eh iya, gue kalau ngeliat pick and roll NBA gitu ya.
Gue lihat di beberapa game juga.
Nah, itu kan bisa kebetulan kita lakukan perubahan-perubahan.
Dan penggunaan senjata tersebut dilarang berdasarkan Konvensi Jenewa di dunia.
Here they contribute to restaurants.
Yaitu pada bulan Oktober nanti.
Itu kalau lu keluarin Curry dari Warrior itu Paling bawah. Langsung.
Alhamdulillah, Masjid Mukhlis ini adalah masjid yang memang secara identitasnya.
Laporan itu disusun oleh Phil Tuchak dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Dengan kombinasi tenan-tenan, tenan mix yang ada.
Hustle defense dan offense nya jadi kayak.
Mendengar meminimalisir 14 isu krusial.
Dirujuk ke dokter obgyn, kita akan rujuk. Demikian juga kalau kita bidan di desa.
Tapi dia ini ya, lebih cocok kayaknya lebih cocok main kedua dibanding main pertama ya.
Makanya kalau ngomongin calon kandidat masuk tiga besar ya Kevin Durant sih.
Mereka tuh tim tuh yang menang dengan cara offense.
Ini lu sebagai penikmat NBA nih.
Cara mainnya sih sama, cuman kayak lebih licin aja.
Mainnya sih sama si Yuta Watanabe anjing.
Setelahnya, tambahkan lagi santan.
Kali ini kita bakal ngomongin topik yang udah diomongin Vincent di awal tadi.
Nah, menurut lu kalau nggak ada misalnya LeBron nggak setim sama AD, mungkin nggak nih?
Si Westbrook yang gak main menang anjing. Ini seorang orang.
Info lagi nih buat temen-temen tebas nih.
Talen Horton Tucker-nya lumayan banget tuh mainnya.
Artinya dokter keluarga itu.
Parah sih, jago banget sih.
Sama sekali nggak ada futsal tuh. Bola pun nggak ada. Nggak ada lapangannya soalnya. Cuman
Nikola Jokic ya kalau misalnya dari tiga.

Gue kira tuh dia yang gue gas terus gitu loh.
Kalau di sini kan memang setiap kapan itu pasti ada waktu-waktunya.
Joe Harris sih gak bakalan dribble Joe Harris dia.
Jadi kalau orang Bawean itu yang baru tiba di Singapura, Namun tanpa melupakan juga dari sisi.
Memasukkan ini dalam draft RUU baru yang dimasukkan ke DPR di
Iya, mulai latihan 3 point, tapi kan.
Sebelum naik, kami dipasangi alat pelindung diri.
Mau yang lebih mewah? Juga ada.
Terus si siapa lagi tuh? Iya, mostly tandemnya dia ini kan guard kan, nggak, dia belum nemu.
Divisi merah putih tuh kemarin apa aja ya?
Ya, mudah-mudahan mereka semua bisa hadir tahun ini nanti.
Selamat sore, Pak Kunto.
Untuk 12 nama yang bakal berangkat.
Kemarin ini apa gue nanya ke Sandi kan, ke Sandi Ibrahim. Kalau kemarin di window 2 kan ada beberapa.
Karena gini, Lula itu kan dulu pernah jadi presiden Brazil.
Taruh lah Yesaya, misalnya Yesaya drive.
Kalau misalkan mau ngisi juga bisa kan berarti?
Di musim ini apakah Bima Perkasa Jogja
Terpantau terjadi dua kali gempa dengan amplitudo 20 hingga 30 mm dan lama gempa 20 sampai 35 detik serta satu kali gempa harmonik dengan amplitudo 22 mm dan lama gempa 45 detik.
Ya kalau nggak salah ya. Dia ikut juga. Ikut dia di tahun 2020. Ya tinggi kan 6,5 menurut gue 1 meter 1,9 dan bebannya 100 kilo sih menurut gue cukup juga.
Program itu. Jadi menginterogasi.
Artinya adanya juga sertifikasi yang keluar dari WHO itu adalah sebagai bentuk keberhasilan program terutama untuk vaksinasi.
Adalah kepala ilmuwan di Institut Kecerdasan Buatan.
Jadi ini kita kan bangsa baru ya.
Infeksi yang disebabkan bakteri inilah yang bisa menyebabkan bisul dan memicu penyakit lainnya.
Untuk balik lagi ke Bali.
Instannya lah bisa dibilang, tapi tetap harus dicuci dan harus dikeringkan terlebih dahulu.
Apa sih? Ini apa sih anjing? Ini lagi.
Para pedagang bubur khas Tambun masih menggunakan resep yang sama.
Ada ucapan-ucapan gitu di bandaranya.
Lantas mungkinkah kehadiran robot ini bisa menggeser tenaga manusia?
Tapi minimal Jacob Lobu pernah berlatih bersama Satria Muda yang boleh dibilang secara squad mereka cukup komplit tiap tahunnya gitu.
Lu mesti takut cuma sama Jamar doang sendiri gitu.
Ya, gue juga baru ini kan baru.
Ya, maksudnya bagus sih, maksudnya kayak.
Kan belum kejadian nih kalau dipikir-pikir sih.
Tentang pelindungan data pribadi.
Oh, emang lu orangnya kayak gitu aja berarti, sama mirip-mirip lah ya, 11-12 sama Kyrie lah ya.
Ini ya, ini wah, ini isinya macam-macam ya. Ada Macam-macam.
Pertimbangannya mungkin buat teman-teman.
Beneran beneran dikabarin anjing kali kena COVID. Yang lebih anjingnya diketawain.
Gue yang kemarin nge-posterize lawan ya.
Penggunaan teknologi digital menjadi kebutuhan dalam berbagai bidang, termasuk pasar usaha kecil menengah atau UMKM.
Eh, tadi mah ada si Eti balik anjing, gue juga udah dak dikduk anjing.
Memanfaatkan lahan di samping rumah, pasangan suami istri Umar Sanusi dan Siti Aminah.
Iya, makanya jadi decision making dia kurang wise gitu loh.
Apa sebenarnya sentimen bagi sektor teknologi yang akan mempengaruhi pergerakannya dalam jangka panjang?
Nah sekarang kan sebentar lagi ya 2 minggu lagi mau berangkat ke Doha.
Ini sudah seharusnya menjadi undang-undang kita sendiri gitu.
Kontraknya dikabulin sama Clippers. Terus.
Dari segala sisi udah unggul gue aja.
Gangguan tidur dapat berdampak jangka pendek.
Untuk kita menjamin kepastian.
Lu sekarang ngeliat NBA udah mulai scrimmage lagi, tanggal 21 nanti bakal mulai. Kira-kira.
Oh, bukan orang yang bermain di NBL di Australia anjing.
Hal tersebut menjadi kunci bagi pusat belanja.
Kemarin selama ini kan James Harden pas dikasih tandemnya tuh kebanyakan guard gak sih, kayak Chris Paul, Westbrook.
Iya nih, kurang ya, masih belum ya kayaknya ya.
Material batuan dari Gunung Ruang.
Anda harus menyewa perahu cepat dengan biaya sekitar 1 hingga 1,5 juta rupiah per perahunya.
Jadi lu gak usah beli setahun kan mahal anjing.
Isian dan tingginya hanya sekitar 1 meter.
Berarti itu adalah desainernya.
Ya Bu ya, dari pertanian dan sebagainya.
Tapi untuk jadwal yang timnas timnas itu gimana tuh?
Maksudnya ya lucknya juga boleh.
Isi bahan bakar, hingga keperluan untuk ke toilet umum.

Ngelihat geliat transfer dilakuin oleh tim-tim NBA, siapa nih kira-kira berpeluang istilahnya?
Moga-moga tidak terulang kembali begitu.
Ya, standar internasional. Siap.
Ini udah dari tahun, udah lama kali lah Pak, sekitar tahun 30 lebih dari kakek buyut lah Pak.
Oh, ini penampilannya mungkin orang itu kan hanya jebakan saja.
Ini udah kelihatan sih dari statistiknya ya.
Ada teman-teman Bike to Work yang juga akan menjajal kereta buatan dalam negeri ini.
Lu pada sempet pulang ke Manado.
Pertanyaannya, dari hasil itu untuk apa?
Iya bisa bagus aja pemain cilik bangke.
Si ini mungkin mau ke sini gitu ya. Iya.
Dia agak susah juga ya kalau lawan timnya yang istilahnya di atasnya Golden State.
Sementara presiden sebelumnya Bolsonaro.
Parts of making an analysis about what's a lawful target and then whether or not to go ahead or pull back at different moments. Para ahli seperti Profesor Walsh.
Peringatan Maulid Nabi Muhammad juga dimeriahkan dengan warga ex-Bawean yang tinggal di Singapura.
Lebih banyak mereka banyak share the ball juga sih.
Kini jadi tempat berkumpul dan bersilaturahmi.
Padahal kan secara pengalaman kan beda ya.
Kalau menurut gue sih bisa ya.
Jadi itu setelah melahirkan grup itu mas dapat.
Hanya 12 orang yang meninggal dilaporkan di dunia.
Itu jenis sepatunya speedy ya.
Karena sepertinya dia salah satu potensi.
Semua aktivitas ibadah dan sosial dikerjakan bersama dan bahu-membahu.
Anjing, Joe Harrisnya berapa kali 3 point. Iya.
Untuk dikembalikan kepada masing-masing korban.
Terus ada Derek yang gantiin posisinya Vincent.
Boleh dikatakan alhamdulillah bertambah sih.
Nah, kalau yang ditakutkan nantinya misalnya gini, soal undang-undang itu misalnya bilang gini, soal undang-undang di depan umum.
Saya selalu masuk ke dalam empat aspek: fisik, kognitif, mental, kemudian kinerja.
Namun kini usahanya mulai menurun.
Di Desa Gondosuli, Kecamatan Tawangmangu yang jauh dari permukiman penduduk.
Iya, itu biasa entertain.
Ada ngasih masukan gak, Bu?
Enggak, itu kalau lawan tim Giannis itu tim apa komunitas solid basketball Bandung juga.
Untuk mengakomodir kebutuhan seperti itu.
Sedangkan hewan di Indonesia Timur bertipe Australasia.
Si Spursnya Abu nih berarti ya.
Berita ini kan beda dengan informasi ya.
Dengan kayak gitu, Win, dengan kayak gitu.
Spin step back gitu di depan Doncic dua kali.
Jarak antara rumah dan stasiun LRT hanya 2 km.
Siapa anjir, jangan-jangan ini nih si Pak Edi Prabowo nih.
Di antaranya tanda peningkatan tekanan di kepala,
Kalau sudah ada dari tingkat RT.
Juga vitamin A, B12, dan mineral.
Dia umur 30-an kan udah cedera terus, udah jarang main.
Apalagi misalkan sering banget kan kalau lagi macet mobil tiba-tiba bawa kebakar.
Lemah justru untuk bisa.
Dengan yang di area pelabuhan, ya kan, setidaknya dapat mengurai, ya kan, yang bisa dipersingkat misalkan proses perizinan, izin berlayar.
Udah off, ikut latihan sama juga lagi. Ya.
Sama Vincent juga gak salah. Eh, yang Siaba itu bukan ya?
Udah, maksudnya udah.
Dan mudah-mudahan kalau ini kembali kita gencarkan, kita kampanyekan.
Yang cuman ada si Caris LeVert.
Untuk demokrasi sih kalau bagi pers sendiri.
Sebelum insiden perusakan rumah tersangka.
Dari 15% menjadi 18% pada tahun sebelumnya.
Ini mah surga dunia.
mereknya adalah alphard lexus jeep tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Dia memang yang orang tua itu wise itu pasti akan mengucapkan terima kasih.
Sixers sama Nets kan yang bisa nge-close si ya buat nge-close si Harden.
Selamat malam, terima kasih sudah bergabung dengan kami. Pak Hermawan.
Mungkin buat kita yang emang.
Tinggal ditajemin aja tembakan mediumnya.
Anyaman ketupat menjadi simbol hidup manusia yang penuh lika-liku.
Minimal gitu. Gak ada yang bisa nyaingin LeBron kayaknya Win ya.
Ada gate-nya sih kita lihat kemarin, Bo, ya.
Lebih intens kah, atau lebih kecil kah, atau seperti apa, Pak?
Dari sudut pandang bersepeda nih, bagaimana kesan-kesannya mulai dari masuk ke stasiun, di dalam kereta, sampai tiba di tempat tujuan ini, Om?
Dan menurut gue emang gaya mainnya dia kayak gitu sih.
Nah itu Mbak, menurut saya yang jadi blunder Gibran semalam.
Tahu nih. Pagi belum pulang.
Dan tadi sempat saya berbelanja dua buah kaset, sekarang waktunya makan.
Apa ya istilahnya, gak hanya offense aja.
Dan sekarang itu dia berjalan sebagai Masjid Al-Mukhlis gitu.
Nembak tiga, nembak tiganya.
ketika dia sudah berusaha untuk mengembangkan keuangan di kota dia menemukan keuntungan dalam perusahaan ini
Bahkan tingkat RT pun ada kan itu Bu ya?
Kemampuan emang penting sih, kemampuan emang penting.
Langsung tancap gas naik speedboat dari pelabuhan Doroba.
Jadi Dennis Rodman dia anjing.
Ini yang kami dapat dari ilhkpn.kpk.id.
KM-nya sudah turun ya, bahkan ada dua satu.
At least bisa kasih dia protect di paint lah.
Secara ekonomi mungkin di kantongnya nggak banyak.
Detik main di finals gitu buat apa?
Maksudnya dapat, wih dia pasti masalah buat tim lain dan tim sendiri nih.
Saya pun bergegas menaikkan panci bubur dan aneka topping ke atas gerobak bubur yang sudah dimodifikasi sedemikian rupa.
Itu kan itu nggak ada di hak.
Buat di dalam juga lo cukup mumpuni gitu di dalam.
Bukannya Lonzo hampir triple double juga itu ya?
Gitu, Pak. Ya, alhamdulillah mudah-mudahan nanti bisa ditukar. Gitu.
Pakar zoologi asal Inggris itu berpendapat ada palung purba yang sangat dalam dan membuat hewan-hewan di masa itu tak bisa bermigrasi antar lempeng benua.
Surat berharga juga ada oleh seorang Gibran 5,5 ya M.
5 tahun 1 M.
Nanti para relawan bagaimana kalau mereka yang melaporkan atau simpatisan atau apa?
Oktober itu akan memanggil atau ada presentasi, mengundang seorang guest speaker. mengundang
MK menolak sengketa hasil yang diajukan oleh rival Prabowo Gibran dalam Pilpres, yaitu rivalnya adalah Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Nah, baru itu di November.
Pokoknya pembahasan pembahasan kita hari ini nggak bakal jauh-jauh dari ya IBL dan NBA.
Pemain-pemain dari timnas elit muda ini nggak.
Dan enggak keluar dari konteks dulu.
Misalnya undang-undang pilkada, undang-undang pemilu gitu ya.
Ini menimbulkan keonaran atau huru hara dalam masyarakat dipidana dengan pidana.
Lu kalau ngeliat mainnya dari highlight aja lah udah keliatan lah itu DeMar DeRozan udah gak bisa nerobos anjing.
Gesturnya Gibran dianggap tidak pantas, dianggap tidak sopan, dan bahkan sombong gitu kan.
Diberi waktu untuk.
Anjing musim ini si Harden. Harden iya, asisnya paling tinggi. Iya, asisnya. Nggak ada.
Partai politiklah yang seharusnya memiliki tanggung jawab untuk membenahi sistem kaderisasi.
Jadi istilahnya porsi poin per gamenya menurun jauh.
Dia kombinasi sama si Bape.
Kalau kita konteksnya LeBron gitu ya.
Acara peringatan Maulid Nabi Muhammad pun terasa khidmat.
Sorry, suaranya putus-putus, Maggie.
Waktunya Doncic buat kasih tahu ke teman-teman yang lain, dia bakal.
Jadi, bisa dibilang aksi ini merupakan balapan kelas internasional.
Yang hype hype mereka di.
Jadi ingin mencoba, ya ternyata ya memuaskan ya. Memang tempatnya indah.
Hampir 6,8% terhadap emisi gas rumah kaca.
Sekarang dia di Brooklyn udah dikasih Kyrie gitu.
Severity cases kasus ini kan bisa menyebabkan kelumpuhan hingga kematian.
Itu bola masih di bawah, bola dikit doang, naikin dikit doang.
Yang bisa disediakan oleh pihak luar.

Iyalah. Iya. Tapi kalau kita lihat yang kemarin nih barusan penampilan pertamanya Russell Westbrook. Oh.
Dampak ekonomi yang lebih luas dari penurunan jumlah pelajar kemungkinan besar akan diimbangi dengan membaiknya.
Ayo main basket, main basket, main basket. Ya udah ikut ekskul, keterusan sampai sekarang. Sama.
Kuning telurnya juga enak.
Enggak, tapi tadi tuh.
Mana-mana. Iya sih, yang kayak James Harden kan, yang kayak James Harden ke klub striptease. Kalau James Harden sih ke klub pasti. Ke klub pasti dia. Nah, itu. Nggak tahu lu ke Tapi besoknya langsung 50 poin, Lex.
Boban gimana ya? Dia tuh badannya gede banget kan ya?
Tanpa APD atau tanpa pelindung diri.
Dengan tim kayak Andre Varejao kayak gitu-gitu.
Untuk mengidentifikasi dan menyerang seseorang.
Kecewa gue, Ceng, sama lu, Ceng, hari minggu ini nggak ada ini.
Dan dia juga harus bisa bangkitin mental temen-temennya sih.
Tapi dia datangin Chris Paul gitu kan.
Apalagi kalau kita lihat kan.
Emang iya sih, maksudnya emang udah.
LRT melintasi beberapa stasiun mulai dari Jati Bening Baru, Halim, Cawang, Cikoko, hingga tiba di stasiun tujuan, yaitu Stasiun Pancoran.
Tetapi akan lebih baik kalau kasus-kasus awal itu didapat melalui sistem surveillance aktif yang dilakukan oleh pemerintah.
Nah, kita balik ke pertanyaan awal tadi, Mbak Ira.
Bertahan. WLE itu satu-satu harusnya.
Teman-teman yang membantu melakukan upaya itu melakukan survei.
Bangsat, gue jawab serius lagi tuh anjing bener-bener.
Tetapi dilalah di tahun 2005 kita juga mendapatkan kasus.
Itu jangan sampai pelaporannya panjang.
Di samping perawatannya mudah, terus nggak butuh tempat luas.
Soalnya gue inget banget dulu pas Porprov dapet sepatu Kyrie kan.
Menurut pakar kuliner, pecel lele dibawa oleh orang asli Lamongan, Jawa Timur.
Ya, jadi hari ini tuh ada yang merasa, jadi kalau gue sih kayak bukan prioritas nih.
Sehingga tidak sampai melakukan verifikasi terhadap perusahaan atau PT yang bersangkutan.
Terdiri dari tanah, bangunan, dan juga ada beberapa mobil.
Keretanya baru aja berangkat, jadi masih harus menunggu lagi.
Untuk memasuki peron, pesepeda diarahkan untuk melakukan tap in kartu pembayaran lewat gerbang prioritas. Makasih.
Hadiahnya itu sebetulnya enggak berarti mahal tuh enggak.
Kali Ja. Masa ya nggak tahu sih menurut gue, masa Dallas mau ngelepas pemain menurut gue bintang.
Mungkin kalau yang makan seblak, nah mirip-mirip teksturnya seperti itu.
Durasi waktunya 2 menit 2 detik.
Jadi setiap hari Jumat di bulan Ramadan.
Tebas. Hari ini kita full team lengkap 5 orang seperti biasa. Semuanya prioritas, tidak ada yang
Yang kali ini lawatan kami ke Pulau Bawean adalah untuk menyambut Maulud, Maulidur Rasul di Pulau Bawean.
Tercatat hingga Juni 2023 ada lebih dari 42.000 kasus gigitan rabies yang tersebar di 8 provinsi.
Itu kenapa DeRozan rambutnya sekarang kayak gitu anjing?
Dan ini 14 isu ini yang kemudian dibawa oleh
Dia di jatah jam 5 kan.
Prioritasnya ya. Iya emang. Lu jangan sampai gue tarik ke belakang, lu Win sebenarnya tau nggak yang
Acara ini diselenggarakan oleh Newbie Golf Indonesia untuk memberikan kesempatan bagi pemain golf pemula merasakan bermain golf di turnamen.
Tapi kalau ditanya lu lebih nyaman main di 5-5 atau 3-3, lu lebih nyaman mana?
Apa sih agendanya lah ya, bisa dibilang mirip. Hmm, hmm,
Ini singkat aja lah. Ini tanggal 21 besok berarti ya.
Dia bisa ngasih defense yang lebih juga buat Brooklyn.
Pengurusan dokumen ini ia lakukan bersama istri dan anaknya.
Bersama dengan para pengelola dari Ika Wirya membicarakan tentang Senior Fund.
Sebenarnya gue setuju ada pemain naturalisasi.
Ketemu seperti itu kan hanya bisa setahun sekali.
Coffee shop, ntar di mana ada adenya. Ini natural, Win. Ini kita tuh kalau natural-natural tuh biasanya lebih
Perlindungan data pribadi itu 3 hari waktunya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Setidaknya shooting Lamelo lebih bagus lah dari Lonzo.
Dari performance pas dia latihan. Kalau misalkan dia oke pas di latihan nanti bakalan.
Serta meningkatkan ketahanan bisnis dengan memanfaatkan digitalisasi.
Improve lah musim ini ya dengan ngambil.
Mungkin sekitar 20 sampai 30 miliar dolar.
Mulai tanggal 1 Juli, lebih dari 10 juta rumah tangga akan mendapatkan potongan 300 dolar.
Dan pembuluh darah seperti hipertensi dan obesitas.
Yang akan dilaksanakan di Hall A di.
Itu berarti window 2 berarti bulan apa ya, Bu?
Tadi lu udah nyebut SM SM gitu.
Nah, ternyata di 2022 saat itu disahkan.
Ya itu sih menurut gue alasan gue lebih ke personal sih.
pengelolaan ini juga mencari kata kata
Dan sekarang dia lagi makan di Haji Grill sama temen kampusnya.
Kalau dari saya pribadi sih nggak ada kepikiran gitu sih. Cuman kalau main-main ya udah main aja.
Kemunculan robot barista di Indonesia mencuri perhatian dengan konsep self-service dan pemesanan layar sentuh.
Misalnya antara cemas atau depresi, misalnya ada stres dari pekerjaan.
Lu mah harus belajar lagi dari Caniago berarti.
Sebenarnya ya. Kalau gue lihat beberapa sequence kan terakhir Sultan juga dapet 3 point open shot. Terus ada Kelvin.
Yang istilahnya performanya nggak tahu kenapa stagnan gitu-gitu aja.
Sejarah perubahan sistem pilkada tak langsung menjadi pemilihan langsung.
Representatif dengan kebersihan yang sudah terjamin.
Win sama gue, Win. Gue kira lu.
MVP itu bukan tentang statistik doang ya.
Lalu itu kemudian dibahas secara.
Agar bisnis tetap lancar di tengah perubahan tren.
Namun hingga akhirnya ternyata ikut juga berpolitik.
Gak tau sih, cuma deket sama sekolah lu ya di Cimanuk ya?
Cuman di game kedua lawan Clippers jadi 30 berapa? 38 ya?
Karena ini memang rame banget ya di mulut.
Udah gue pengen di Ebenezer aja atau gimana?
Tabur-taburan apa asap-asap gitu ya, kayak bedak-bedak gitu sih kalau gue lihat. Gue sih.
Cara mainnya lebih enak aja kalau gue ngeliat.
Wah, lengkap sudah perjalanan saya di Maluku Utara.
Artinya saat ini sudah ada 89 negara, maka kita pun sebetulnya harus waspada.
Sebelum lu ikut seleksi udah basket duluan atau enggak?
Mudah-mudahan tidak berkembang. Itu puluhan.
Karena kita sudah dibebaskan untuk bergerak dengan di mana-mana area wilayah.
Bisa nyesuaiin nggak? Bisa nyesuaiin Dia sama Capela. Tapi kayak beda tipikal deh. Kayak beda tipikal deh.
Oke, ini berarti kedua ya? Kedua berarti.
Kedua, kompetensi kepala daerah yang terpilih.
Jadi ini sangat penting menurut saya.
Oleh karena itu dari puluhan korban yang terjadi tadi,
Itu langsung ini pull up katanya di rumah.
Tapi ini memberikan warna baru di dunia perbuburan.
Bagaimana sikap kita selama ini?
Yang pertama, Presiden Joko Widodo.
Lihat. Lihat gue, lihat gue. Lihat ya. Ini aneh sih, banyak teknikal-teknikal nggak jelas kayaknya dari wasit tuh. Ya.

Kalau seorang MVP itu harus bisa.
Gila ya, udah kayak rockstar bener. Iya.
Yang disantap dengan berbagai macam ikan juga sambal.
Kuliner khas peranakan Tionghoa ini membutuhkan hingga 4 butir telur per porsinya.
Kalau gue lihat terakhir sih.
Nggak sampai 2 minggu kemudian DPR mengetok palu mengesahkan.
Dari jumlah penduduk lebih dari 82.000 orang pada 2022, hanya 3 orang yang beragama non-Islam.
Juga dikarenakan praktek penunjukan oleh DPRD.
Dianalogikan harga mobil listrik ini 700 juta.
Ia nekat mengurus kartu keluarga dan KTP.
Edwin kan mau nambahin tadi timnas atlet muda.
Tapi nggak pakai antigen ya, kalau di Indonesia pakai antigen soalnya.
Sehingga investor memprediksi akan ada sedikit penurunan di trade balance kita.
Jangan pernah melihat siapa lawanmu.
Hanya mengurus bisnisnya dan juga.
Iya, menurut gue sih bukan cuma entertain kalau Zach LaVine.
Sejak kapan sih Pak keluarga Bapak berusaha di Kota Tebing Tinggi?
Dan ini saya yakin bisa meningkatkan kinerja dari para ASN sendiri.
Get an appreciation for the environment and really an engagement with the landscape, a real connection to country. Dengan mempertemukan para ilmuwan dan komunitas lokal.
Kalau lu tuh bukan emang lu bukan kebawa angin di atas tuh.

Tapi tadi juga yang bagus sih lagi si ini, Bo, si Mavericksnya juga lagi si Tim Hardaway.
1/36 3 poinnya. 1/36.
Mereka harusnya udah tahu bakal kehilangan.
Iya, Kings Kings Kings Kings. Ya, itu dia sekarang dua kali menang, dua kali kalah. Ya harusnya ya Harden inilah bisa.
Lek, lu gak usah ngomong, Lek. Anjing gak jelas lu ngomong apa.
Namun, apakah benar jika mengonsumsi telur dapat menyebabkan bisulan?
Jadi tidur tuh lebih cepat udah pasti seringnya ya.
Oh gini ya misalnya kalau untuk kita bertanam misalkan.
Juga mencipta sebuah delta tandus yang menyebabkan pendangkalan.
Katanya. Gak apa-apa, kami udah nunggu 4 tahun.
Waktu Aldridge main, waktu yang gue bilang minggu lalu Aldridge tuh gak main lawan Lakers dua kali kan kalah ya.
Penggelapan dan mungkin juga pencucian uang.
Ya mau Ini Angel si Angel berisik suruh.
Debut loh, NBA debutnya 0 poin, 1.
Memperkirakan luas lahan bekas tambang di Belitung.
Berbagai cara Indonesia juga sudah berusaha.
Misalnya Max Verstappen atau Alonso itu juga pakai snorkel.
Gue karena bos kita yang sukanya yang singkat.
Iya, latihannya di itu di Citra.
Sejak dijadikan desa wisata di tahun 2009.
Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara kembali erupsi pada Selasa dini hari.
Jadi menurut lu kalau Harden sekarang kuncinya tinggal diikutin aja ya?
Kemudian di gerbongnya, di gerbong LRT-nya kalau bisa ada teks yang berjalan buat menyandang tuli ya.
Iya, pas masuk SMP sih udah mulai.
Karena pada tingkat tertentu, pada level tertentu,
Itu mungkin kalau tadi Bu Sony dan Bu Wida sudah mengacu kepada sosial media.
Ketakutan Indonesia terhadap demokrasi. Ya. Oke.
Tidak semua hari berjalan mulus bagi mereka.
Memang dia overpower sih ya.
Paling penting jenis-jenis MPV yang head clearance-nya cukup lumayan tinggi, Om.
Ini dari jam 2-an udah masak airnya dan sekarang jam setengah 3.
Dengan lahan seluas 7,8 hektare.
Selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Papan bunga ucapan selamat kepada Gubernur Aceh ini sebagai bentuk sindiran warga terhadap pemimpin Aceh yang dinilai telah gagal menyejahterakan masyarakat Aceh.
Nah, untuk ke depannya ini bagaimana Bu Sony?
Dan akan ada sekitar 20 desainer datang dari Indonesia untuk meramaikan acara ini.
Atau kewajiban-kewajiban jurnalis untuk menyampaikan pemberitaan.
Yang terjadi kenaikan cukup tinggi tapi IHSG koreksi.
Kalau kita baca di website kan berdasarkan.
Nyaman. Karena makan juga murah-murah ya di sana ya, Jogja ya.
Kaget ada yang gak masuk, gue dengerin, bro.
Jack Lyman aja nomor 10 bang.
Apa kabar Mavericks gua kalau nggak ada Doncic, anjir? Ya lu ada Doncic.
Ini ada salah satu pemain yang mungkin gak jadi pemain Satria Muda.
Kita nanti bahas tim kejagoannya masing-masing.
Win, tapi kalau ke Pontianak itu sebenarnya.
Siapa gue? Serem banget sih. Gak.
Dia dari kelas, dia 2010, lu 2011, berarti lu zamannya Arki baru rookie lu udah ada tuh.
Artinya ada transmisi komunitas yang kasus nolnya masih harus dicari.
Masuk ke DPR 2013, kemudian di 2019 hampir disahkan.
Karena satu, ketika kita memilih pemimpin.
Pecel lele kini bukan lagi sekedar makanan kaki lima.
Gue agak malu nih udah denger.
Erupsi ini diketahui terjadi pada Rabu kemarin sekitar pukul 11 siang sampai sore menjelang maghrib dengan abu letusan yang masih terus keluar dari kawah gunung.
Squadnya kalau gue lihat sih, ini gue lebih lihat squadnya anjing. Tadi lu.
Untuk cuti hamil 3 bulan itu ini berlaku pada semua orang dan itu digaji penuh atau bagaimana itu?
Ya kalau MVP kan harus kita lihat timnya juga gitu ya.
Kalau ngelihat udah 25 game berjalan ini hampir 26 lah.
Jadi lebih tenang juga lebih dia.
Iya. Pede banget kayak di.
Menata ulang kerangka bisnisnya.
Meskipun umurnya masih muda ya, berapa sih umurnya ya?
Kemudian makannya juga bersama keluarga.
Sebenarnya kan kalau lu bandingin LeBron sama KD kan.
Namun, mengubah kebiasaan masyarakat tak semudah yang dibayangkan.
Nalar atau apa sih, maksudnya ya masih.
Nah, ini juga berkaitan dengan adanya keengganan di masyarakat kita untuk memvaksin atau memberikan imunisasi pada anak, ya kan?
Artinya itu ada yang, oh saya mau ikut PON.
Jadi lebih dewasa lah gue kalau ngeliat Westbrook di Wizard tuh.
Yang ada jahitan-jahitan. Nah.
Ya biasa-biasa nggak pernah dimainin deh.
Kalau misalnya ngomongin FIBA WC mah kayaknya belum ada yang bisa ngalahin Spanyol ya.
Soalnya kalau kita ngeliat diomongin terus kayak musim lalu sih capek juga sih kalau gue jadi pemain Clippers ya.
Malah jadinya di macet gitu ya.
They want to walk long distances or short distances.
Ya pokoknya buat teman-teman tebas semuanya juga.
Hanya sesuatu untuk dicerna gitu dibilang.
Kali ini dua tempat di NTB akan ditunjuk untuk menggelar seri ke-10 dan ke-11 Motocross MXGP 2022.
Karena mayoritas penduduk beragama Islam dan memiliki tradisi yang baik untuk merayakan kelahiran Nabi Muhammad.
Kalau mau tuh sekalian kayak Blake Griffin gitu ya, Bo ya.
Boleh dibilang ya. Nih lu dari Manado tiba-tiba ngerantau nih ke Jogja yang boleh dibilang cukup.
Hal buruk untuk menjatuhkanmu.
Kalau nonton sih sebenarnya gue.
Dan kalau kita tahu kapasitas kita untuk pulih dari pegel-pegel gitu ya, itu butuh waktu 2 hari, ya pakailah 2 hari untuk istirahat.
Gue Oregon ya si Golden State sih kayaknya tuh yang.
Chris Paul ngelempar ke atas itu kayak DeAndre Jordan pasti dapet anjing.
Diolah menjadi bawang goreng yang akan digunakan sebagai taburan pada bubur.
Kalau gue baca cedera mereka berdua. Cedera.
Sana dan udah ada.
Wih, tampak indah, cantik, dan menggiurkan ya.
Si Kelly Oubre sama si Andrew Wiggins sih bisa lebih nyaman.
Lagian sebodoh amat sih gue jadi Durant. Lagian Nggak.
Ya pastilah, pasti diakuin sih pastilah.
Dua quarter aja udah dua quarter doang ya.
Hingga kini. Salah satunya kerajinan tradisional berbahan tanah liat atau gerabah.
Aturan ini tertuang dalam Peraturan Gubernur Nomor 142 Tahun 2019.
Iya, mungkin juga itu salah satu faktor juga sih mungkin.
Di mana? Di Wings. Iya pasti gitu tuh, pasti gitu. Tapi menurut lu pada kalau 3 game ke depan Bradley Beal nyetak 40 poin lagi, kira-kira
Terus ada si Dwight Powell yang comeback dari cedera.
Sang pembeli terus-menerus memaki karena tak terima.
Justru dengan hadirnya KD di Brooklyn.
Dia tuh udah swab 3 kali sebelum.
Itu waktu dari SD sih.
Siap, mantap. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Pokoknya yang gerakan gerakan yang eksplosif gitu.
Pride bagi kita punya KUHP sendiri.
Supaya badannya akan kembali menjadi seperti semula misalnya.
CNN Indonesia mencoba menghubungi pengelola mal-mal tersebut, tetapi sampai berita ini ditayangkan,
Karena mungkin karena seharian tuh udah puasa, ketika buka tuh udah ada perasaan capek, pengen istirahat.
Persiapan kehamilan dan persalinan.
Yang unik dari pulau ini adalah bentuknya yang terpisah di antara Dodola besar dan Dodola kecil.
Melainkan terdapat taburan caipo kering.
Satu lagi ya kan, satu lagi menuju episode ke.
Lu benerin dulu tuh apa namanya papan video ini tentang Doncic.
Ada sejumlah tips agar kalangan pekerja bisa segera move on dari libur panjang.
Tapi di satu sisi dia masih ingin berada di tempatnya yang dia tinggal.
Kemarin dia lawan Lonzo sih keren bener lu gua nonton highlightnya anjing.
Udah dibilang nyontek aja ya bawa quotes-nya ya.
LiAngelo gimana nih? Dapat satu kontrak di Pistons. Kalau menurut lu? Gak garansi ya, tapi kontraknya gak garansi ya.
Karena pada 2019 total baru
Biasanya aku sih cuman istirahat.
Dan ada faktor pendukung.
Sekali lagi terima kasih sekali untuk Ibu Sony Simanjuntak dan juga Ibu Wida Chandler yang sudah mengangkat masalah ini.
Masa SM kan nge-shoot Pringgo kan nih pemain barunya West Bandit gitu kan.
Iya, pengantar ya, pengantar benar. Pengantar bagus ya itu.
Wih, sampai luber-luber ya.
Gejala subvarian XBB sama dengan COVID-19.
Resembling that of a known terrorist. Sebuah laporan dari Perserikatan Bangsa Bangsa.
Apa yang disebut sebagai.
Dan ini sempat tren di tahun 90-an, Eiffel I'm in Love.
Yang warna barunya gue lupa.
Nggak salah ya. Iya. Buat nanganin Indonesia Patriots. Sebenarnya apa yang spesial dari dia?
Baskom besar. Pembuatannya cukup sederhana, mengandalkan insting semata. Pertama-tama,
Yaitu harapannya setelah melahirkan, itu grup itu jangan dibubarkan.
Anjing. Iya, kayak gue disita.
Lu basket. Dari SMP sebenarnya tuh nggak ada niatan ke basket, cuman waktu.
Terima kasih, Mbak Mepri.
Di media sosial ini menjadi semacam narasi samping gitu kan, yang kemudian membuat apa yang dilakukan Cak Imin menjadi sebuah cerita utuh.
Tapi bagaimana dia menginfluence pemain lain untuk seperti dia.
Tapi lu posisinya kayak Aldo gak sih? Maksudnya lebih fokus di 3x3 tiba-tiba 55 atau 55 dulu baru 3x3?
Kayaknya Lakers dengan datangnya Harrell, ya Schroeder, terus dia Wesley Matthews juga datang. Schroeder,
Tim Hardaway 40 menit tuh dia main.
nah ga valid dong lo harus ada ini ya dong kenapanya dong
Bu Fayumi, biasanya apa saja yang harus dibeli menjelang Maulid Nabi?

Atau 16 berarti berapa lagi nih?
Gue pikir ngomong biasa ada customer gitu kayak punya lu gitu. Mana?
Ya untungnya lagi ngecun aja kemarin.
Duh, banyak tembakan kami yang meleset.
Pak Kunto ya, itu justru blunder.
Bubble ya. Babel, Papua, Oke. Babel, Papua.
Tapi biasanya awal-awalnya mereka akan konsultasi ke psikolog atau orang-orang yang expert untuk tahu tentang baby blues ini.
Secara akses tadi ya cukup bagus ya, karena ada liftnya, kemudian masuknya juga pintunya lebih lebar gitu, ada khusus pintu untuk disabilitas.
Atau mungkin ingin melihat model desainer.
Sekarang si Harden sama si KD mainnya bagus.
Andi lah. Menurut gue sih pantas banget lah dia untuk ada di timnas seniornya.
Suasana kerja yang nyaman, alam yang bagus.
Sistem ini juga dikenal sebagai robot pembunuh.
Terus kalau misalnya dia ganti second team ada.
Meningkat banget kalau gue ngeliat. Maksudnya.
Jadi Harden tuh paling banyak ngasih ke satu pemain ke Capela daripada semua pemain di NBA anjing. Iya. Iya, maksudnya.
Nggak cuma baju doang, maksudnya ada baju, ada jersey juga, jadi mungkin kayak lebih gendut gitu sih kayaknya.
Ada ayam potongnya digoreng.
Iya itu. Makanya yang diambil dari NCAA, bukan dari yang NBA.
Udah ini udah lebih.
Ya kalau gue denger denger sih namanya sih ini udah pasti ya 12 ini bakal berangkat, tapi ya nggak tahu.
Kasian tim-tim kecilnya sih kalau gue ngeliat sih.
Masalahnya Westbrook tuh gak cocok main sama siapa aja yo.
So women tend to sit in the lower to middle quintiles of.
Tapi ya ngelihat inilah, ngelihat beberapa pemain yang rookie rookie atau pemain binaan lah yang masuk ke tim tim IBL.
Nanti ada tombolnya sendiri, Om. Untuk up down-nya ada tombolnya dan juga ada limiternya. Jadi nanti dia bisa berhenti sendiri.
Mungkin bisa gue bilang Seth Curry ini salah satu pemecah kebuntuan Dallas lah kalau misalnya.
Gua ada website tapi bajakan.
Tang.
Atau justru lebih berbelas kasih?
Jadi pertama adalah edukasi.
Pura-pura sih pokoknya emang lu beneran ketabrak deh, Bo.
SMA gitu kan, baju kuliah.
Selain itu, juga merupakan bentuk syukur kepada Allah atas diutusnya Nabi Muhammad kepada seluruh alam semesta.
Dan di Belitung ini belum terdaftar di Badan Dunia IUCN.
Jadi paling tidak ada ekspektasi publik dan ketika Pak Mahfud bisa melampaui ini,
Lu 4 tahun kenal di kuliah kagak ada berubah-berubahnya. Berubah yo di 2020. Emang lu yo yo. Gue kenal.
Saya dapat 2.000. Lumayan.
Dan sebelum masuk ke tahapan Pilkada 2024.
Tim Jambore, sumpah tim klub gua. Jadi dia main di Jambore tuh. Juara anjing.
Yang nantinya kami akan undang untuk datang ke Indonesia dan membuka tokonya di Indonesia.
Lo bisa 30 poin per game dengan field goal yang hampir 50% itu menurut gue ya.
Enggak, sekarang memang kita variasikan, Pak. Ada pancing, ada Al-Quran, kitab-kitab suci. Cukuplah semua, Pak, sampai sajadah.
Kita, si anak tadi, lulus.
Masjid ini menjadi landmark kehadiran Muslim India di Tebing Tinggi.
Lu harus lihat dari gamenya, gimana dia apa misalnya.
Kemacetan, juga umur komponen kendaraan akan pendek.
Jadi otomatis secara squad bakal lebih dalam.
Lebih aman lah. Karena kan nggak bisa tiba-tiba sakit H-2, H-3.
Dengar awal-awal langsung gua skip ke akhir itu. Karena lu penasaran kan?
Sementara di Jakarta, harga kos-kosan serupa bisa 4 juta per bulan.
Kalau gue lihat di NBA ke sini kayaknya.
Maka dipercaya secara saintifik bahwa Tarsius adalah primata purba yang selamat dari zaman dinosaurus sampai sekarang.
Para ahli memperingatkan akan adanya perlombaan senjata baru.
Dan ya bisa dikatakan secara cukup mulus lah.
Ini kan ibaratnya kan tanda petik penipu.
Jadi mungkin itu jadi satu pertimbangan NBA sih.
Terdapat peluang bagi anggota masyarakat.
Kalau di Indonesia sih mungkin udah dipermasalahin tuh yang kayak gitu gitu tuh.
Jajanan kedua yang kami buat adalah gugudu.
Tanda tangan aslinya kan, makanya dia beli.
Bahkan ada sensasi dingin ketika menginjaknya.
Ya, dengan kehilangan Jarrett Allen.
Westbrook, sama Carmelo kan jelas banget tuh kan. Tiga bintang gitu kan dalam satu tim. Tapi prestasinya
Dan memberikan senyuman kepada mereka setiap hari.
The Bus, di Sunday Talk with the Bus. Seperti biasa, kita akan bahas.
Sebetulnya juga sudah berlalu pada bulan Agustus yang lalu.
Iya, Ja. Gitu loh. Gue juga udah lama kan gak lihat dia kan.
Lu gimana, Lek? Kalau lu, Lek? Ya, kalau gue sih sebenarnya kalau dari permainannya. Nah.
Will go to women on lower incomes who wouldn't have got them before. We are concerned that some of the cost
Itu bukan Eropa dia perhatikan.
Lu ada LeBron, lu mau siapa juga bisa diambil.
Baik, ini perlu saya katakan ini khusus perjalanannya khusus berbeda dengan perjalanan harian ya, sehari-hari daily use gitu ya.
Salah satu metode yang paling standar dan mudah.
Dari situ tersangka terpengaruh, tersangka ingin menjadi kaya.
Liga Indonesia makin terdengar lah namanya kan.
Yang ditulis oleh teman-teman Aliansi Nasional Reformasi RKUHP.
Mungkin juga ada rasa kasih sayang.
Iya, kemarin kan akhir bulan.
Islam keturunan India yang tinggal di Tebing Tinggi, Sumatera Utara mencatat,
Ya, makanya gagal terus mungkin.
Sama DeAndre Jordan gitu ya. Ini gue ngomong secara keseluruhan sih, kayak misalnya.
Terus nggak ada persiapan juga kan waktu itu.
Pemain Eropa Timur makin bagus bagus ya.
Lu lihat dulu makanya, lu belum lu geser itu layar.
Di West pasti Lakers.
Pada pusat perbelanjaan, toko swalayan, dan pasar rakyat.
Portland sama Spurs tuh di kanan kalau masuk ke East.
Jadi saya mengundang Ibu Sony Simanjuntak, bendahara dari Eka Wirya.
Pasar Cisarua, serta Simpang Taman Safari.
Yang semacam kayak Christian Wood ini kan, yang lebih ke pemain inilah, pemain forward lah. Yang.
Nah lu kalau Hans kan termasuk yang inilah.
Cuma gue liat Embiid tahun ini kayak lebih dewasa gak sih?
Benar, tapi kan itu teknis.
Tapi Edwin berarti Bali sama Lufre, si Reja Bima Perkasa sama Lufre. Sama Lufre. Kalau gua Bali.
Tentang ya itu tadi konsep konsep mengganggunya itu seperti apa. Siapa ya?
Si mutiara cantik di bibir laut Pasifik.
Untuk ibu-ibu yang sudah siap.
Walaupun Arigi juga udah sering ya scrimmage sama pemain pro, kayak kemarin kan yang buzzer beater itu di first cup kan juga banyak juga pemainnya yang pemain pro gitu kan.
Iya, ngelihat rosternya tiba-tiba ada yang cedera begitu, cederaan gitu si Marquese Chriss tiba-tiba. Menurut gue salah satu tumpuannya Golden State kan Marquese Chriss ya. Tiba-tiba patah kaki gitu. Anjing, suwe juga sih menurut gue.
Terus gue liatnya Ibaka tuh lebih gimana? Lebih smooth.
Jadi gue sih sampai sekarang tetap pegang LeBron.
Maka sebenarnya resiko terjadinya outbreak polio ini sangat minim.
Ih, bisa-bisa aku di penjara gitu ya.
Tadi lu bilang bagus. Gue kira.
Dan ini akhirnya menjadi terlalu berlebihan.
Oleh karenanya pasti tentu saja ada konsekuensinya.
Yang egonya nggak tinggi lah, kayak dulu sama Steven Adams kan kayaknya di internet tuh sering.
Tempat yang buka hingga pukul 12 malam ini bisa jadi pilihan bagi Anda.
Ya, kalau bisa dinilai dan boleh menilai, katanya nanti personal jatuhnya kalau saya menilai pakai angka.
Bisa, jadi sebelum kita latihan banyak di sana.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual dengan Head of Financial Educator,
Sebenarnya barang apa barangnya itu kan di pick up.
Phoenix ya. Sebelum kalah sama Phoenix tuh.
Kemudian yang itu Bu Sony dari apa?
Kan lu kan bikin kolom kan, bikin 1, 2, 3, 4,
Tapi ketemunya Golden State kan di peringkat satu kan.
Kayak All Star tahun lalu yang apa?
Bo ya. At, apa Bo? At Abo Christian. Anjing masih dikasih tahu lagi. Pakai dipromosiin lagi anjing. Siapa
Namun karena mengetahui bahaya shaken baby syndrome yang mengancam,
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, gue pengen lihat sih LiAngelo nanti kalau main gimana ya.
Kini bahkan hanya 5 sampai 15 juta per bulannya.
Dalam sebutir telur terdapat berbagai kandungan nutrisi.
Kemudian lauk pauknya yang banyak.
Gue ngeliatnya Cleveland tuh lagi.
Hanya dua itu saja, sisanya dari topping rasanya.
Karena kami takutkan jika kami menjadikannya semua satu sesi tidak akan.
Over under 10 dribble temennya. Anjing itu gak mungkin kebagian anjing.
Tapi gue mau nanya nih. Sebenarnya.
Sama beberapa ini ya.
lagi baru baru awal lagi kita
Gue lupa tuh ada di Instagramnya Bucket List. 30.000 per 30.
Tolonglah, saya puluhan tahun saya sudah tinggal di sini.
Sendiri gitu ya. Gue ngeliat beberapa orang yang udah mulai kurang nih mainnya kayak Kelly.
Derek tuh baru kan, kemarin kecoret kan Derek kan.
Nah, ini yang memang harus kita waspadai, Mbak Tiffany.
Jadi ya biar langsung lanjut kerjanya enak tuh kalau udah rilis semua.
Mendingan keluar deh dari NBA anjing.
Ambil sendiri gitu masuk technical ya?
Curry lengkap dah.
Diri sendiri kalau menurut gue, nggak buat orang.
Pencahayaan yang redup dan situasi yang senyap dapat mendukung pemenuhan kualitas tidur.
Bung, ini Pak Junas katanya kalau misalnya ini roster IBL kan udah diresmiin nih per Januari kemarin katanya. Apakah dalam bura
Maksimal 2 jam, setiap 2 jam perjalanan kita pengemudi harus istirahat.
Jadi itu bisa untuk mencari solusi untuk berbagi.
Kalian bisa bayangin ya teman-teman Tebas ya, ini kita ada yang di Australia, ada yang di Bandung, ada yang di Pamulang.
Pelatihnya sih. Cuman kayaknya chemistry kita tuh dapet banget sih waktu itu. Hmm. Terus di luar chemistry.
Dan langsung dikonsumsi menjadi daya tarik tersendiri.
Ke mana pun dia pergi, itu orang ngikutin, serius rame banget.
Kami menyediakan lokasi-lokasi tertentu.
Lama sekali jedanya dari kita merdeka sampai sekarang.
Kita beri dulu kepada yang lagi.
Dengan apa ya, sistem yang seperti itu nggak ada menghilangkan esensi draftnya kalau.
Indra terkadang juga harus tega melubangi bodi mobil agar fitur dan fasilitas yang ada dapat berfungsi maksimal.
Kita ada dua sesi, 6.30 sama jam 8.15 di State Library, Bu, di Ian Porter Queen's Hall.
Kini mereka menggunakan sepeda motor.
Jadi kalau mudik kan biasanya kita tuh kesulitan toilet.
Kita ya selama ini kan terkenalnya cempedi.
Ini salah satu teman kita yang terbaik ya di.
Kapulaga India, warnanya pun beda Pak, warnanya hijau.
Awalnya belum tahu mau trade siapa, tapi gue baca katanya dia udah mulai tertarik untuk trade Ben.
Kalau kita ingat pada saat awal nama Jokowi ini diperhitungkan di kancah politik nasional.
Warung tahu telur ini bisa menghabiskan telur hingga 30 kg.
Dan itu memang dilakukan oleh Pak Mahfud.
Average-nya 24, terus asisnya juga 5.
Pertama kali dipanggil senior 5 on 5 berarti atau gimana? Kalau five.
Cuma Peran seksual. Pemain paling susah dijaga lah sekarang.
Jadi di episode ke-11 ini kita mau ngebahas apa nih? Ya. Pertama yang udah jelas nih ya, udah.
Dokter spesialis penyakit dalam dari Rumah Sakit Bunda Jakarta menjelaskan.
Itu gak balance aja shootnya masuk anjing.
Udah naik 10 kilo ya habis nge-gym ya? Su ya?
Aja. Oh iya iya iya iya iya. Ngeri sih sebenarnya itunya. Menarik. Cuma memang kalau ngelihat sekarang.
Sehingga kebutuhan nutrisi selama perjalanan tetap terjaga.
Ini adalah lele goreng crispy.
Depending on how comfortable they are. And
Kayak tadi ada siapa tuh Minnesota.
Kalau kita lihat listnya kemarin udah pada lihat belum?
Iya, dan beberapa kali ada ya beberapa tim yang udah kecolongan inilah, kecolongan upload si rookie-nya itu di Instagram.
Kebebasan untuk berekspresi, bersikap tanpa rasa takut untuk terintimidasi atau ditekan.
Ceritanya sih dia dari gendut tiba-tiba datang ke Brooklyn bisa kurusan gitu.
Jadi Lula ya semangat soal itu gitu.
Kayak gini dia ngaku negara berkembang ya. Ya, heeh.
Tadinya kan rumornya kan Ben Simmons kan yang bakal di trade kan. Dengan datangnya Harden.
Gue sama kayak Reja sih, gue kalau di kiri sih mungkin, kalau di West mungkin gue agak susah ya kayaknya untuk melihat tim selain Lakers bahkan sekalipun Clippers ya.
Tidak perlu lagi memikirkan hal-hal yang bukan sepele.
Tapi ada aspek lebih daripada itu.
Balap mobil dijadwalkan diadakan pada Agustus 2020.
Ya pasti kan semua teman-teman, saudara mara, tokelan-tokelan di sini ya.
Kaitannya tadi margin keselamatan pada saat mengemudi atau pada saat setelah mereka tiba di tempat tujuan atau balik kembali ke tempat asalnya ini.
Meski demikian, masih ada satu dua pengunjung yang datang.
Tapi pada kasus ini kita temukan dia merupakan.
Nah, kita tuh tahu istilahnya kalau zaman dulu itu kan tambang.
Teman-teman Tebas semuanya nih. Asik. Baik lagi bersama kita berlima di Sunday Talk with Tebas.
Mainnya lebih smooth, lebih ke medium jumper.
Bagus tuh, gila abis tuh udah Kyle Kuzma nggak main tuh sama dia.
Dan gue gak nyangka sih tiba-tiba mereka nge-trade si Jarrett Allen yang lagi bagus ya menurut gue.
kebanyakan waktu lu buat bahas dallas udah pokok sekali lu pokok
Maka yang terjadi kemampuan persepsi manusia akan turun.
Alasan yang paling utama adalah
Tetapi tema dari Hari Lansia Nasional Indonesia tahun ini adalah.
Daripada yang biasanya, sehingga terjadi kemacetan.
Iya, quote Soekarno udah susah berarti.
Soalnya sikonnya beda sama waktu KD datang ke Golden State kalau menurut gue.
Biar seru. Iya. Iya, makanya sih kalau dilihat All Star sekarang tuh beda banget ya.
Potensi ini membawa Kredibook mampu meraup pendanaan seri A.
Teori komunikasi nih jatuhnya nih anjing.
Selamat datang di Pulau Dodola.
Kalau menurut gue sih nggak ada defense yang bisa ngeberhentiin KD sama Kyrie.
Kalau gue. Nah, tadi West Bandit lu enggak? West Bandit. Enggak, karena yang gue enggak ini apa? NSA. Oke. Lu aja, lu Chan. Gua.
Agar mereka itu tidak terlalu sendirian di rumah.
Nah, menurut saya strategi yang sama yang dilakukan Gibran tentu nggak efektif karena Pak Mahfud tentu sudah punya taktik atau sudah punya cara.
Kedua, dari konsep pemberatan tadi.
Memang kebetulan Reja lulusan dari English First ya.
Nah, itu Sixers juga boleh tuh. Kalau gue lihat squadnya emang tahun ini dengan hilangnya Al Horford.
Jadi itu ada hubungannya dengan dignity ya, kewibawaan itu.
Jika penggunaan mobil listrik di DKI Jakarta ini sudah bebas.
Debutan di inilah di FIBA tahun ini.
Rencana pembangunan LRT di Bali kian serius lantaran untuk mengurangi kemacetan serta mengurangi emisi karbon.
Pak Mahfud berusaha untuk berdebat layaknya seorang akademisi, dan ini terlihat ketika Pak Mahfud melakukan debat dengan Cak Imin, gitu kan.
Apakah itu secara fisik, secara moral maksud saya.
Misalnya berapa kilometer memang disarankan untuk langsung beristirahat atau ada saran-sarannya tidak, Pak?
Kok. Aduh.
Atau mungkin pengetahuannya minim, kurang daya.
Lebih better dibanding si Melo sekarang sih kalau.
Ini tantangan bagi penegak hukum untuk menyatakan seperti itu.
Kita juga sama-sama nyaksiin gue, Vincent.
MVP, kedua lu harus masuk All Star, dan lu harus masuk All NBA. Syaratnya 3. Untuk
Ya, pressure di mana-mana.
Hingga kemudian mengenyam pendidikan tinggi diselesaikan di Australia.
Jadi apa sih Spurs itu cuma butuh dua kemenangan lagi.
Yang menurut gue salah satu pemain yang bisa.
Langsung di trade nih, kurang bagus nih orang di preseason.
Cuma yang ada di pikiran gue tadi gue udah sebutin juga di grup Christian Wood sih kalau di pikiran gue ya.
Tetapi sejak adanya Global Polio Eradication Initiative oleh WHO.
Dia rebuild aja sih. Maksudnya ketika dulu punya Westbrook, punya Paul George lah, punya Carmelo, nggak.
Oh, ada mantan pemain Spurs nih, white guy anjing.
Kalau kita lihat pertandingan terakhir kan agak keteteran juga.
Iya, si Bucks juga kan sebenarnya ngurangin kekuatan dia kan. Si Eric Bledsoe aja dia pindah, si Bledsoe kan.
Perubahan pada sektor universitas bertujuan untuk meningkatkan aksesibilitas.
Keren loh pemainnya. Ada si ini juga. Siapa?
Konsistensi tiap minggu ada gitu. Goblok emang anjing. Tapi tetap natural kan? Kita tetap natural apa adanya. Ya anjing. Ya udah, langsung masuk ke
Ya dua mata pisau yang bisa.
Itu butuh tim di mana dia jadi yang dominan ball handlernya, dia nggak bisa yang jadi nunggu di wing gitu doang.
Yang sifatnya virus polio yang dilemahkan itu capaiannya.
Prof, kita tahu kita pernah belajar dari kasus penipuan travel umroh ya.
Bersama para ilmuwan untuk mencatat.
Kepada Jokic ya itu di bagian defense nya mungkin ya.
Keputusan trade Capela adalah sebuah keputusan yang.
Tapi nggak bisa ngomong sih tuh orang jago.
Sebelum menaiki kendaraan yang maksimal bisa dinaiki oleh tiga orang.
Tapi ya lengkap aja, jadi makin lengkap aja gitu. Iya.
Pohonnya gede-gede, tajuknya tinggi.
Yang lain namanya gak Indonesia banget gitu kan. Lu pernah nanya gak ke orang tua lu ini namanya?
Momen ini penting untuk proses pemilu.
Keluar lagi. Berapa episode masih dipakai tuh kata-kata.
Terus ya ngeliat si Leonard sama George juga mainnya lebih efektif kalau gue ngeliat.
Ketika kemampuan persepsi manusia akan turun, maka apa yang terjadi?
Jadi waktu itu nggak sempet main KU atau apa enggak.
Saya selalu menghormati mereka.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia.
Menurut gue dengan pemain ya nggak ala kadarnya sih, tapi ya pengalamannya juga minim yang banyak.
Menjadi sebuah rekayasa gerakan sosial.
Handlingnya lumayan dan lumayan bisa nembak juga.
Itu gue denger denger dia abis main di Alogio, Ceng.
Ya, toiletnya luas, luas banget.
Lu nonton Derrick Jones Junior juga pengen nangis nontonnya anjing.
Bolos dia. Pakai jatah bolos. Ya kan? Masih ada dua ya. Tapi bukan berarti SM kemarin pincang juga menurut.
Dan tidak berada di lokasi sebanyak dua kali dalam 60 hari.
Gua sampai hari ini nggak tahu detail yang mana East, yang mana West.
Yang ia duga ingin mengklaim kepemilikan salah satu pulau di Belitung.
Yang istilahnya pegang bola aja gue enggak anjing, sedikit banget gue pegang bola.
Ke depan ini kita mesti memikirkan itu lebih jauh.
Apakah dia kalau masuk ke tim kecil gajinya bisa mencukupi, fasilitasnya bagus apa enggak.
Akhirnya sudah ke breakout dengan target terdekat di 6967 sampai 7100, Maggie.
Kalau di Jakarta tanahnya pengen muntah kayaknya, Win.
Lu masih belum pada ngerti lah masalah-masalah kayak gini. Ini udah jauh anjir.
Bertujuan menjadikan Australia sebagai pemain utama dalam transformasi tersebut.
Tetapi itu juga tergantung dari.
Hanya kaldu dari rebusan ayam dan juga garam secukupnya.
Saya ingat ada bapak-bapak yang setelah ikut trivia mendapatkan hadiah.
Kurang jadi belum ada pemain Indo maksudnya.
Spin move-nya dia tuh, gue yakin nggak bisa lah. Lu jaga dia tuh perlu.
Pusat perbelanjaan atau mal dikenal sebagai tempat yang tidak pernah sepi pengunjung.
Pengen nonton Spurs taunya OKC lagi masih menang lah.
Yang saya penasaran adalah lele telur asin.
Pendapatan tambahan pada tahun keuangan ini.
Baik lagi kan kalau jarang lihat.
Bukan mereka menang mau dengan mau defense yang bagus gitu loh.
Dan Wizard tempat yang cocok ya ini.
Soalnya kayaknya banyak di tim NBA musim ini.
Nggak setuju ada pemain naturalisasi ya karena.
Waktu itu dia mau nanjak gak jadi. Iya. Pegangin pemain musuhnya. Ya Westbrook masih main sama orang-orang.
Ada beberapa komentar dari pemain NBA.
Saya dan teman-teman akan mengajak Anda untuk outbound di salah satu tempat wisata alam Cikole Lembang.
Sebanyak mungkin spesies tumbuhan dan hewan.
Terutama ya. Lu di Sulawesi Utara gimana tuh kondisinya? Udahlah, gue nothing tulus aja.
Alhamdulillah bagus semua, nggak ada yang ada masalah apa-apa, nggak ada.
Jadi urutan ketiga bapak saya, kakek saya, dan kakek saya lagi.
Jadi si Kyrie tuh emang pengen setiap game dia mau naburin begituan di setiap lapangan yang dimainin.
Ada Prof. Hipnu Nugroho, Guru Besar Ilmu Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman atau UNSUD.
Ini takut jatuh ini kalau sambil.
Karena mungkin akan pengerjaan akan mengambil waktu lama sekali, antrian yang panjang. Demikian, Mbak.
Lawan Toronto kemarin tuh gila.
Kontestan akhirnya mengangkat hal tersebut.
Nanti kalau misalnya ada alarm melintang atau gimana ya kita kan nggak tahu juga ya.
Ya, ini satu kemajuan teknologi yang mungkin di future ya saya rasa kita akan menghadapi ini semua ya.
Karena dia nggak nyinggung-nyinggung agama.
Ya aneh ya, aneh ya, aneh ya. Aneh sih kalau menurut gua.
Merujuk untuk orang-orang yang tipikalnya.
Diah Ayu Lestari, Indra Setiawan, Jakarta.
Diajak yang gede sama yang kecil udah pasti kan pengennya ke klub yang gede yang bisa bayar dia lebih lah.
Pemerintah mengakui bahwa perubahan ini sulit dilakukan.
Aturan bebas plastik di Jakarta telah berlangsung sejak 1 Juli 2000.
Jadi peran PKK sangat penting di sini.
Ya, sekarang sebenarnya konten Abastalk nanti bakal ada yang menarik ya Chen ya ke depannya.
Yang istilahnya approve untuk main di IBL kan.
Kita coba cari tahu untuk 1 liter BBM itu emisi karbon yang dihasilkan itu bisa mencapai 2,4 kg CO2.
Anda wajib menyertakan surat bebas COVID-19 ketika melakukan perjalanan.
Anjing, gue liat HP si Harden official ke Nets, bangsat.
Dan bisa melindungi keanekaragaman.
Setiap orang diberikan senapan angin dengan masing-masing 40 butir paintball.
Daerah asal mereka mempunyai peran penting dalam silsilah keilmuan Islam di Nusantara.
Masih banyak minus-minusnya.
Ini juga menarik karena baru 2 hari masuk sebagai anggota PSI.
Untuk menuju ke situ saya ingin berbicara dulu tentang cuti hamil itu, Ibu, atau cuti melahirkan.
Jadi memang betul-betul sudah berasimilasi.
Baru bisa main, boleh main.
Lo jelasin dulu dong go to guy itu apa ke teman-teman Abastalk nih yang denger nih.
Meskipun sebagian besar dana mengalir langsung ke pendidikan tinggi.
Semoga sih untuk ke depannya ya bisa semakin baik lah ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Ja Morant, terus kayak si siapa lagi?
Nah, kita mendengar saran itu sehingga tahun ini 60 ke atas.
Gue lebih suka yang seperti si ini sih, si siapa?
Nah, informasinya headway antar kereta ini adalah 20 menit.
Ekspektasinya bakal jatuh banget sih kalau menurut gue.
Maka itu perlu kita waspadai kembali sebagai suatu penyakit yang memiliki fatality cukup tinggi.
Oh, udah mulai itu ya?
2017, 2018 sih.
Atau takut kehilangan bagian daripada warisannya.
Dia juga nggak bakal shoot, paling nge-drive doang, kasih jarak aja udah.
Rada kaget sih itu gue sama hesitation-nya.
Ketuaan gue sliding juga lu.
Jijik gue ngeliatnya anjing.
Nggak bisa di KO dah nanti. Nggak prudent dong. Tipes anjing. Nggak prudent. Allianz dia Allianz. Bo, pruden.
Banget nih. Padahal kalau menurut gue gamenya pun oke-oke aja sih kalau lihat highlightsnya dia di beberapa game.
Enggak. Renard.
Mengantisipasi bahaya dari shaken baby syndrome.
Kemarin ya, amit amit amit amit ini mah kalau misalnya model-modelan kayak si Abraham atau misalnya si.
Ketika kemudian disindir, diejek Gibran, dia tampak lebih santai menanggapinya.
Kira-kira dua tim yang menemani PJ siapa nih kira-kira nih?
Loh sama kondisi kendaraan ketika sedang mudik.
Dan tambahan Rp70.000 untuk suki.
Katadata Green itu memang salah satu.
Lu turunin, gue langsung, oh iya mirip juga ya sama Zion badan lu, Bo. Di kamera turunin gitu. Ke Zion kebo anjing. Gue jadi ke Zion lagi sih. Enggak Cuman di
Kemudian pada saat COVID.
Ditambah kan sahur itu jam 3, jam setengah 4.
Nah, itu terjadi di beberapa pasal.
Di bubble tuh kemarin semua orang jadi beda banget.
Mainnya emang kayak gitu ya, DeMar DeRozan kan lebih banyak drive.
Padahal secara statistik dan timnya juga kan bagus ya.
Di pinggir-pinggir lapangannya itu.
Jalur yang berliku tajam menjadi tantangan ekstrim tersendiri saat berbelok.
Tapi sejauh ini sih so far cukup menyenangkan ya.
Rada kriwil-kriwilnya ini kali. Iya.
Dan itu adalah karena masyarakat jagain itu kan.
Lumayan lebih cepet ya Bu berarti ya? Lebih cepat ini.
Siapa aja nih mungkin yang bakal lolos di tim di divisi putih kali ya?
Jadi pas udah Curry ngelewatin Kleber.
Karena si Houston juga baru-baru ini kan dia mendatangkan seorang big man yang cukup.
Di pemain lain ya, bukan di.
Di Sunday Talk with the Bass, Yongs. Yoi. Yoi. Masih bersama Reja yang sedang bersama ceweknya. Ini Ini.
Akan digunakan untuk dana inovasi.
Mungkin dengan kedewasaan si Embiid bukan berarti dia nggak, cuman dia bukan berarti dia nggak trash talk gitu.
Jadi lebih sering latihan mungkin Sabtu kali ya, soalnya libur.
Karena pemilihan melalui DPRD itu.
Di samping Indonesia Patriots kira-kira.
Tadi lu nge-lag. Nge-lag tadi ja lu.
Covid juga, dia sebelumnya covid duluan kalau nggak salah.
Membongkar kemasan paket yang belum dibayar itu.
Itu kadang-kadang juga karena masalah transportasi atau tenaga yang akan kita bawa.
Para siswa pun menghias berkat dengan tunggul atau bunga yang menancap di bagian tengah.
Lebih bebas dibandingkan tahun-tahun kemarin, yaitu 2020 2021 kemarin.
Pantai untuk menjadi aset.
Kita udah kasih banyak dana adaptasi.
Gue jadi lupa gue mau ngomong apa anjing.
Menit nggak terlalu banyak, tapi dia contribute dari rebound. Hari ini 7 poin lawan Raptors gitu. Dan Menurut gua nggak ada playmaker, Bo, di Spurs.
Nggak ada Anthony Davis, jadi ya kerjaan dia ya drive, kick out, ngedrive sendiri, apa, fade away. Dan
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar Abbas Talk, Sunday Talk with the Bus, tapi bukan Sunday bikinnya.
Itu pasti akan jadi isu yang besar.
Gak mungkin dong ya. Gue sebelahan sama Alex, zoomannya beda channelnya kan.
Padahal, mal yang diresmikan 3 Oktober 1992 oleh Gubernur DKI.
Terus sekarang musim baru di cancel lagi.
Bagi masyarakat lokal, pelilean atau tarsius dianggap sebagai hewan pembawa sial.
Iya, kayak model-model kalau di Clippers tuh Ivica Zubac lah.
Senin minggu ini, Senin ini, Senin ini.
Telah disediakan fasilitas karantina di Wisma Pademangan.
Buat main di NBA. Untuk Pistons sendiri pun masih ada Blake Griffin kan? Masih. Masih ada Blake Griffin kan?
Sekitar 40 menitan kalau naik mobil ya.
Yang waktu kita obrolin di.
Ya kalau tadi ngejawab pertanyaan Edwin.
SMP tuh nggak ada ekskul futsal. Oke. Ekskul futsal tuh nggak ada. Terus teman-teman pada ke
Menjatuhkan, menginjak-injak lawan.
Novrizal Tahar melihat adanya perubahan perilaku terhadap penggunaan plastik di ibu kota.
Kestabilan tim, gue sih lebih milih si.
Jika tak ada lagi perajin gerabah yang tersisa.
Ya, sebelum ke Bali tuh dia ke sana gitu. Heeh.
Membuat kami makin khusyuk melahap hidangan yang ada di depan.
Kalau basketnya juga kalau bisa ikut latihan SM ikut, kalau nggak bisa ya ikut latihan sekolah aja sama tanding gitu.
Salah satu mal yang berada di kawasan Jakarta Selatan, Mall Blok M, kini sepi.

Jadi lebih lengkap squadnya.
Sore ini bakal ada berita hot nih.
Perasaannya harus semangat ya walaupun ngantuk.
Itu berarti akan ada ribuan kendaraan yang tertahan di dermaga pelabuhan untuk menunggu keberangkatan selanjutnya.
Dan kita kan sekarang jalur cukup banyak ya kalau darat ya.
Sebagai informasi, bagi Anda yang ingin menjelajahi pulau-pulau di Morotai,
Banten sama Jabar tuh waktu itu kan.
Kayak misalnya kan misalnya ada tuh yang pemain dari siapa Israel gitu.
Anjay mata satu gitu, seneng banget ya pokoknya.
Meski bukan pertama kali dilakukan, Mila menyadari kedua anaknya ini berpotensi rewel.
Luasnya juga tidak lebih besar jika dibandingkan lapangan sepak bola.
Dia nggak dapet aspek bawa tim.
Tadinya kan terus masuk SMA tuh SMA Yakobus.
Pasti ada maksud dan lain hal.
Bukan antara manusia sama Tuhannya gitu loh.
Ada usus dan ati ampela yang telah dimasak dengan bumbu kuning.
Di SM yang tim ya.
Itu lagi unfortunate, nggak cocok aja pas itu kalah gara-gara keblok sama.
Dan pendapatan viewsnya menurut gue sih dengan beban yang nggak naik signifikan tapi bisa menaikkan pendapatan yang signifikan.
Juga nggak begitu kencang waktu itu pas di Hornets ya.
Robot mengikuti instruksi antar makanan dan minuman ke meja pembeli lewat aplikasi yang dioperasikan barista.
Dia ngelawan tim ece-ece kayak lu mah gak inget.
Mencapai 42.515 hektare.
Phoenix Suns diem diem sih boleh juga itu tim.
Gue pengen ada orang Eropa Timur yang bisa.
Menyikapi wacana pengaturan jam kerja, sejumlah karyawan memiliki tanggapan yang berbeda-beda.
Bukan ke timnya aja tapi ke fansnya juga ya.
Ya ini yang menarik sebenarnya kan ini Liangelo kan kemarin kan kontraknya kan cuma setahun.
Dengan banyaknya jumlah toilet, diharapkan pengguna atau pemudik.
Memang lazimnya itu hanya tinggal menunggu pengesahan di paripurna.
Lagi di episode ke 139 Abastalk. Masih bersama Abu.
Adapun di Merangin Jambi, masyarakat melaksanakan bantai adat, yaitu tradisi menyembelih ratusan ekor kerbau secara bersamaan.
Dia bilang ini butuh waktu aja sih.
Setelah lu kemarin jadi finalis di PON 2020 lalu.
Masuk roster dulu nih siapa kayak gitu.
Skornya lumayan beda 9 apa 10 gitu ya.
Tetapi kalau balita yang diserang maka fatality-nya menjadi sangat tinggi sekali.
Terdapat 21 perjalanan dari daerah operasi 2 Bandung pada masa mudik Lebaran 2019.
Terima kasih Prof atas waktu Anda malam hari ini.
Setelahnya, berkat dibagikan panitia kepada warga.
Jadi sebetulnya tidak terlalu sulit kan untuk membahagiakan orang lain.
Tapi kalau statistiknya dibandingin sama MVP season dia.
Apa karena mungkin beasiswa atau misalkan.
Gitu-gitu aja. Berat ya saya. Berat, makanya mendingan ambil dia aja berdua sama Steven Adams tuh. Cuman kan nggak.
Setelah difermentasi, potong-potong, rendam garam, itu jadinya caipo.
Eh tapi Chen sama Alec yang nonton mungkin sama Reja. Kalau lu siapa kemarin yang impress tuh? Kan kemarin banyak.
Jadi yang paling muda di mes SM gimana tuh San? Berarti pertama kali itu. Waduh. Ya. You know.
Dengan roster NSH yang sekarang.
Signature kita tuh kayak gitu tuh. Ya kan? Iya. Nah, jadi hari ini kita punya beberapa topik ya mau diangkat ya.
Jadi orang sampai yel-yel gitu.
Kalau di sini kan ada dokter umum dan dokter ginekologi.
Sehingga kita saat ini yang sangat penting adalah memahami gejala yang saya sebutkan tadi.
Yang posko induk Apengsala sudah kena juga erupsi.
Timnya itu menurut gue lebih better dibanding Lonzo sekarang.
Dengan latar alam yang begitu indah.
Menurut Ivan Moningka, pengelola Kampung Galeri, ide dari galeri ini karena hobinya mengumpulkan barang-barang lawas.
Search ya, nama lu kan gue cukup lama juga ngikutin lu. Victory Jacob Emilio Lobu. Lu.
Bang, ini kayak hajatan, kenapa harus ada janur di sini?
Mengatakan bahwa hutan belantara Walpole sangatlah penting karena memberikan gambaran tentang kesehatan lingkungan setempat.
Dari 2015 tuh panjang banget ya San ya?
Tim tuh ya. Baru masuk highlight.
Pesanan pun juga datang dari berbagai kota seperti Batam, Jakarta, Semarang, dan Malang.
Kalau tanpa melihat statistik.
Tim otentik lu. Enggak, gue emang dari dulu suka gue. Tapi mumpung ada fans OKC nih ya. Nah, Kayaknya
Berbeda dengan Tarsius Sulawesi yang hidup berkelompok, Tarsius Belitung memiliki ciri-ciri hidup soliter atau menyendiri. Ya, dia mainnya di situ karena
Kalau yang lain nggak dapat Om, karena head clearance-nya terlalu rendah.
Kita menuruni dinding dari atas ketinggian 15 meter untuk sampai ke bawah.
Yang gagal di NBA aja masih bagus kan kalau main di Spanyol.
Karena ini memberikan kepastian bahwa.
Kalau kita ngomongin soal efektivitas waktu, tadi waktu tempuh kita 40 menit ya.
Darius Garland itu duluan.
Kemudian dia mengulang lagi sekitar pukul 8.30 tadi pagi.
Soalnya dia makin nonjol dong, pasti dia makin nonjol. Terus dia yang bikin semua playnya dan udah.
Di situ semua kan. Iya. Maksudnya.
Banget nih, jauh banget. Ya, namanya Zoom dong, pasti jauh-jauh kan. Enggak, takutnya Zoom rame-rame kan itu kan.
Kemudian secara kognitif, kok rasanya ada ini ya, ada perasaan-perasaan, ada pikiran-pikiran yang waduh.
Ya, arus mudik Lebaran di Pelabuhan Merak, Banten sudah menunjukkan tanda-tanda mencapai puncaknya begitu ya.
Terus rasanya lemes, lesu gitu ya.
Ini gue kasih perumpamaan aja.
Dan juga rasa apa ya, bertanggung jawab juga terhadap para senior kita.
Dan yang kedua ini juga ada Hyundai Ioniq 5.
Tadi gue kan lihat ini apa, Harden kena teknikal gara-gara ngelempar bola ke wasit yang cuma kayak ditaruh gitu, nggak dilihat gitu.
Tapi angle-nya juga sih yang di Houston itu.
Kini, Indra memiliki bengkel modifikasi camper van dengan 18 karyawan di kawasan Sawangan.
Dia bisa nunjukin kalau misalnya umur tuh.
Tapi tahun ini kita tidak bisa melakukannya.
Ya sekarang lah udah cocok lah kayaknya.
LaMelo, ya kan, Lonzo dan LiAngelo ini yang paling dikesampingkan kan. Maksudnya media pun nggak highlights dia.
Yang mencakup langkah-langkah untuk menarik investasi.
By the way ngomongin UMN kan kemarin gue sempet ke UMN ya.
Kita bakal melihat fenomena Curry kembali.
Menurut pemantauan dari Bu Ayu itu.
Dan terima kasih sekali untuk para pengurus yang sudah berusaha sekeras mungkinlah menyelenggarakan acara tersebut. Iya.
Salah satu karya penting penulisan cendekiawan ini berjudul.
Nenek moyang mereka tiba pada akhir abad ke-19.
Kalau mungkin Ibaka kali ya lebih berperan ya. Iya.
Banyak warga Bawean yang merantau ke Singapura untuk mencari rezeki.
Kalau misalnya Giannis nggak berkembang sebenarnya.
Itu semua dilakukan sebagai tanda cinta dan penghormatan.

Eh, tapi gila loh dulu Chris Paul sama Blake Griffin itu.
Maka adanya upaya pengelolaan kesehatan lingkungan itu menjadi sangat fundamental.
Kayak misalkan first draft emang salary-nya sekian gitu.
Untuk bisa kembali mendapatkan uang yang sudah disetorkan.
Karena yang paling penting di sini adalah manajemen perjalanan.
Sedangkan untuk yang droplet itu membutuhkan waktu yang panjang dan lama.
Gak yakin sih gue sebenarnya.
Lembaga tinggi negara, DPR dan teman-temannya. DPR.
Sama si Adi Pratama.
Kita membutuhkan ruangan yang lebih besar.
Oh, bakal dibuka lagi nggak jendela gitunya, Bu ya?
Jadi udah resmi lah, kita udah tidak perlu membicarakan siapa bakal ke mana gitu.
Itu tadi ya, harta kekayaan dari
Kalau nggak salah dia 19 poin deh game lawan Clippers itu.
Bayi mengalami, orang tua mengalami stres akibat keletihan yang terjadi selama perjalanan macet tadi ya.
Iya. Iya. Steal-steal mulu anjing, defense-nya bagus.
Keributan dan perselisihan di Kelurahan Kedoya,
Untuk mengantar berkat seberat ini ke masjid, ada panitia yang membantu menggunakan sepeda motor.
Dan jumlah dapurnya 4-5.
Philadelphia dulu dong, ini lagi hot nih.
Maksudnya lebih fokus ke kitanya dulu gitu.
Enggak, gue angkatannya Widi, Bu.
Mungkin ada masalah organisasi yang lebih ketat.
Saya pun mencoba membantu Ibu Nyoman Suma membuat pane, sebuah gerabah berbentuk.
Yakin sih Kyrie sama Durant bisa ngefit. Cuma squadnya sih dalam banget. Anjing. Oke. Bisa tetap sehat gitu ya.
Yang berharga pada tahun 2023 ketika rumah tangga Australia lainnya.
Positionnya tuh jelek banget kalau nyari spot 3 point.
Pengen lihat, masih pengen lihat rookie-rookie sih sebenarnya.
Tapi kan apakah lu nggak pengen jadi juara?
Baik skala nasional bahkan internasional.
Istilahnya di FIBA qualifier ini.
Wah, siapa yang tidak mau?
Iya, dia zamannya sama duet sama si trio sama Damian Lillard sama si Brandon Roy dulu kan sama kayak gitu.
Dan kalau ngeliat peta kekuatannya sendiri kayaknya di divisi merah kan kayaknya PJ kayaknya kuat sendiri ya kalau kita lihat di ininya ya.
Bukan pemain yang hustle defense gitu loh.
Dan ini yang membuat udah cost of fund makin besar.
Kemudian kejadian yang tadi ada teman-teman komplain dari ke kami.
Anjing. Ngapain nyebutin Abastok lagi anjing?
Tapi ini bahas soal kontrak nih, ada satu orang yang baru dapat kontrak juga nih 1 tahun.
Oh enggak, kan Anda nggak ngerayain kan?
Yang minggu lalu kan udah.
Kalau habis libur panjang terus masuk kerja supaya semangat.
Punya potensi lah karena sempat dibawa juga ya berarti di Indonesia Patriots sih kalau gue.
Di post semua di Instagram dia sendiri anjir.
Kenapa saya ambil? Karena sangat membantu.
Sama dodol yang sudah dibuat.
Player dulu, Cuk. Player dulu baru per tim abis itu.
Nah, kenapa dihancurkan, dibakar?
Ya, kali ini yang akan kami coba adalah.
Di Wizard yang istilahnya bukan contender juga untuk masuk playoff tahun ini.
Gitu banget lu kayaknya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Robot ini tidak akan minta kenaikan gaji.
Ya saat draft ke 1, 2, 3, 4, 5-nya NBA mungkin bisa langsung nge-lead sebuah tim gitu kayak.
Emang membutuhkan ya, Bo. Oh ya, Ja. Ini Ja, sampai dulu Ja. Ini kita turut berduka cita. Oh iya, astagfirullahaladzim.
apa yang dilakukan budi mendampingkan desa wisata ini
Sunday Talk with the Bus bareng Abastok.
Soalnya kan dia kayaknya kalau playoff tuh baru bersinar banget gak sih?
Dimungkinkan lagi begini, ini kan modusnya itu tidak hanya sekali.
Itu biasanya mencari bagaimana apanya asetnya.
Dan ada beberapa emiten yang juga menjadi highlight seperti tadi Anda juga sudah menyebutkannya.
Kepada penerima tunggal yang telah dinilai dengan sebagian kapasitas untuk bekerja.
Misalnya KD juara musim ini.
Cuman dia drive drive nya kurang gitu loh.
Di dalamnya ada tim dari KPU, tim dari BSSN, tim dari Cyber Crime Mabes Polri, Kemenkominfo, dan BIN.
Itu tempat kayangan, ya, tempat kebahagiaan.
Melampiaskan amarah dengan membongkar dan melempari rumah.
Terus Jangkrawan juga main.
Simmons, wah gue bilang janganlah please. Kalau gue sih nggak setuju ya. Jangan trade Simmons lah.
Lu jadi AE udah bahasa Inggris terus ya sekarang.
Tentunya yang dikembangkan pertama adalah pulau yang cantik.
Untuk mencapai titik snorkeling, saya bersama rombongan wisatawan lain.
Kalau si LeBron kan kalau dia ada di lapangan 8,6 nih, ya kan, plus minusnya gitu. Joel Embiid.
Cepok nggih. Oyong buat tiang ajang Bu. Sing nyidang, engkén bayu betelah aja.
Secara luasnya lu harus bisa.
Tidak masuk di kelas senam hamil.
Makanya kelihatan kalau misalkan si Lonzo juga.
Memang tidak ada yang tidak mengenal sosok Gibran Rakabuming Raka, anak sulung Presiden Joko Widodo.
Kalau Lamelo kan emang dituntut untuk ngambil peran itu kan.
Apa semenit terakhir atau 2 menit terakhir.
Kalau tidak, bagi yang lainnya ditarik saja itu.
Cuma cedera bahu doang kan kalau nggak salah si Davis kan.
Makanan sejuta umat.
Karena buat saya pribadi yang memang suka kadang makan bubur buat sarapan.
Ketika drone buatan Turki dikerahkan di tengah konflik militer di Libya.
Salah satu pemuka agama yang katanya bikin adem.
Yang namanya ada di negeri Indonesia.
Hadar Nafis Gumai mengingatkan kembali.
Sekarang pertanyaannya, asetnya ada di mana?
Kalau menurut gue bukan cara mainnya yang berubah.
Jadi cukup dirawat di rumah dan diawasi oleh Dinas Kesehatan untuk pemantauan selama masa inkubasinya. Gitu.
Terlalu harus sulut ya. Apa?
Agassi pulang ke Tangerang ya kan. Terus si siapa si Pras pulang ke rumahnya gitu ketemuin anaknya.
Ke kurir COD karena sandal yang dibeli.
Padahal untuk ukuran big man dia tipis loh ya.
lebih cepet ya dari sembilan puluh sembilan orang yang udah gue wawancarain nih kayaknya termasuk yang cepet masuk
Pas jadi perdebatan kan kemarin banyak yang bilang tuh yang agent-agent dari luar ya, yang bilang Giannis sudah memutuskan 5 tahun ke depan nggak mau jadi juara NBA gitu kan.
Kurang nendang lah di bawahnya gitu.
Yang mampir ke rest area tidak perlu antre.
Sixers itu lebih punya value kayak model-model si Ben Simmons gitu kan.
Pasal setiap orang yang di muka umum menyerang kehormatan dan harkat martabat dari presiden.
Ngeliatnya kan kalau nggak Untar UMN.
Bagus, 3 point contest kan tahun lalu dia.
Nah, PR-nya Steve Nash tinggal itu doang sih kalau menurut gue ya.
Itu maksudnya statistiknya nggak beda jauh.
Selain membuat kudapan, ibu-ibu juga membuat lauk pauk seperti perkedel,
Mengatakan pemotongan ini akan menguntungkan perempuan.
Mungkin emang yang salah itu dari sistem voting awalnya.
Sementara jika cenderung tidak begitu parah,
UPH, UPH, lu UPH nggak nonton.
Ini mungkin yang bisa jadi catatan dan jadi bahan evaluasi walaupun sudah tidak ada lagi debat cawapres kan gitu.
Untuk mendukung para ilmuwan dan peneliti.
Nah, angka kematian dari cacar monyet ini sangat sedikit.
Ada kok bisnis yang ramah lingkungan, banyak banget.
Yang impress you the most gitu. Kalau gua ngomong Zach LaVine udah dari dulu udah jago.
Apa kemudian kekurangan dari mobil listrik?
Abis itu liat reaksinya si Luka geleng-geleng.
Badannya kayak si Zion lebih agak apa?
Gue kan kenal sama KD ya, kebetulan deket gitu satu komplek jadi.
Aset sama dengan liabilitas tambah.
Itu yang mungkin agak dragging performance ya.
Oh, kami akan membutuhkan transportasi untuk berapa orang misalnya.
Kalau saya mengalih ke latihan latihan itu.
Masih bisa terus dilanjutkan.
Dan mungkin itu cukup ya buat merangkum minggu ini gitu loh.
Yang suka drama Korea pasti tahu kan, isiannya irisan kue.
Jadi saya rasa Indonesia bermartabat.
Seperti penumpukan kolesterol, jerawat, dan bisul.
Iya, nyetak 40 poin ke atas mulu nih.
Om, untuk bangku pijit jadi keluar. Karena kita harus mengefisiensikan tempat masalahnya.
Termasuk gaya hidup masyarakat.
Keduanya dipisahkan oleh garis maya yang disebut sebagai garis Wallace.
Dan sekali lagi sukses.
Oh, jadi pas tahun pertama tuh.
Akhirnya kembali seperti anak-anak ibaratnya kan begitu.
Masih ada yang kolot istilahnya seperti itu, nggak mau dengar.
Jadi lebih luwes lah, mainnya lebih luwes lah.
Karena kadang kebenaran itu muncul bukan dari apa yang disampaikan oleh.
Gue bisa kontrol the team dengan baik gitu. Terutama ya kalau gue lihat sih Yuda ya. Kalau Yuda minute play-nya kemarin lebih banyak kayaknya dibanding saya ya. Iya.
Dan siapa kelompok prioritas, Pak?
Bagaimana memastikan bahwa uang mereka, uang korban bisa kembali?
Jadi nggak perlu-perlu si pelanggan itu ribet datang ke sini gitu.
Iya, waktu awal-awal Coach Toro datang kan banyak-banyak.
Kalau menurut pandangan gue ya nggak masalah.
segencar yang dilakukan sebelum tahun 2000.
Nah, karena kita akan menyambut Hari Lansia Sedunia itu.
Jadi terharu. Ikut senang kan dia karena mendapatkan hadiah.
Udah gua berarti West Bandit satunya lagi.
Tim tim bawah dia lebih tenang, lebih adem gitu.
Lu turun ke bawah tanah.
Atau kelompok pengelolaan sumber daya alam.
Eventnya seru kan, maksudnya ya mostly pemula lah.
Bahwa perusahaan-perusahaan berusaha keras untuk beradaptasi.
Ya kayak gitu. Ya cuma nggak tahu ya.
Tapi mereka menang loh waktu lawan siapa tuh?
Pemilik mengatakan kehadiran robot bertujuan mengurangi kontak langsung antara pramusaji dan pembeli.
Bea balik nama dan pajak kendaraan bermotor yang hanya dibayar sebesar 10% saja.
Boleh dibilang salah satu point guard utama kan di Satya Wacana.
Sekali 2 bulan masih menerbitkan majalah Ika Wirya.

Gak mau banget Curry sama LeBron lagi anjir.
Sebuah lubang bekas tambang timah yang terbengkalai disulapnya menjadi area.
Jadi sejak 2012 kita kami mulai.
Cantik banget emang ya warna dari telurnya.
Rp500.000 per ton per hari.
Divisi merah kan selain PJ nih.
Bisa berapa tuh ya? Berapa sih anjing? Oh, hampir, 3 bulan, 3 bulan 3 minggu anjing, goblok. Iya, kira-kira segitulah.
Kemudian setelah itu pasien ini dengan kesadaran yang tinggi itu memeriksakan diri.
Eh, IMSSM di mana sih? San?
Bahan-bahan yang digunakan seperti telur, tepung terigu, dan biji-bijian.
Kita udah nyiapin KUHP nih dari tahun 46.
Timmy sama si Trey Burke lagi bagus tuh ya tadi.
Paling muda tapi sebelum ini Luka Doncic ya, Win?
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Lembang, Jawa Barat.
Bukan IBL-nya kan, pemerintahnya kan mantep PSBB lagi kan. Oh iya dong. Kan tapi kan minggu
Akademis ya, akhirnya tidak secara strategis lebih ke sana.
Iya, itu parah banget. Tiga kali empat kali gitu kalah beruntun.
Menyusun 4 langkah prioritas untuk mengatasi scarring effect atau efek luka.
Yang kurang mungkin petugasnya dibanyakin, ketika ada penyandang disabilitas langsung disamperin, apakah butuh bantuan apa tidak.
Lebih enak ya dilihatnya karena ada yang.
Oh, berarti itu dalam rumah ada dua kuburan.
Kan main dalam, mid range gitu-gitu, jarang banget ada 3 point.

Gak apa-apa lah, tapi kita hari ini bakal tag juga karena kita Abasok udah libur berapa? Seminggu setengah ya, Cen, ya? Nggak ada konten ya?
Harus ada satu payung hukum yang jelas.
Makanya dia cocoknya jadi pelatih. Oh. Cocok, cocok, cocok. Oke lah.
Akan lebih bagus gitu loh maksud gue.
Nggak sadar apa ya? Nggak mau gitu. Nggak mau gitu, lebih step up lagi gitu. Bantu gitu. Oh. Ayo.
Pertama kali, dan akan dilanjutkan tahun selanjutnya.
Bisa deh, Trouble ya. Berbahaya lah ibaratnya bagi tim lain. Iya. Iya, takutnya.
Itu akan selalu saya sampaikan seperti itu.
Proses belum selesai, masih dilanjutkan dengan pembuatan saus asam manis.
Bagaimana rasanya dan kita bandingkan dengan lele goreng yang biasa.
Acara ini bisa menjadi wadah melatih konsistensi dan fokus bagi para pegolf pemula.
Sampai bertemu minggu depan dan.
NBA itu sekarang kan kalau bisa dibilang kan kasarnya kan brand ambasadornya kan si LeBron ya.
Sudahi di sini ya. Saya Reza Pahlevi, terima kasih.
Hari itu kan yang cukup gede menurut gue.
Untuk seri ke-10 yang dipertandingkan pada 23 sampai 25 Juni mendatang.
Nah, kalau gitu minggu lalu siapa yang nggak ada?
Ya, sebenarnya pandemi COVID ya, pandemi COVID itu
Mereka akan menempuh jarak sekitar 470 km dengan waktu tempuh 10 jam via jalur selatan Pulau Jawa.
Saat belum ada pengeras suara, alunan suara hadroh bisa terdengar di penjuru kampung.
Itu sudah betul, oli, air, semuanya ya.
Ada aja dua orang bisa lompat ya. Enggak, tadi.
Bukan ke ini emang fungsinya tuh. Oh,
Bagi pelajar, mahasiswa, pekerja migran Indonesia, dan pelaku perjalanan dinas pemerintahan,
Kalau dari Jakarta mau itu wajib.
Menang itu yang dia masih ada Chris Paul. Iya. Cuma cedera aja Chris Paul Cuma karena momentum aja tuh.
Padahal kalau dilakuin kayak nggak segampang itu deh. Iya.
Telah bergabung bersama kami sore hari ini.
Udah, obrolan kita diakhiri aja sampai situ.
Cuman kalau dari gue pribadi sih mungkin.
Ada kompetisi nih, ikut yuk. Iya.
Pahitnya bukan pahit yang enak, malah pahit gosong tuh.
Termasuk yang saat ini ada di depan saya.
KUHP ini seperti anak sekolah.
Yang disusun oleh Navin Razik untuk SBS News.
Yang mulai kemudian ngincar pulau-pulau.
Gue agak lupa deh, kayaknya masih deh kalau nggak salah.
Tapi ketika Anda sudah melakukan vaksinasi hingga vaksin ketiga atau booster,
Tapi lu saat itu udah mulai ada bakat bakat tinggi gitu gak sih?
Kawasan wisata Puncak, tolong perhatikan plat nomor kendaraan Anda. Apabila memang hari ini plat nomor kendaraan Anda adalah plat nomor kendaraan ganjil, maka Anda bisa melewati ruas jalur menuju ke kawasan wisata Puncak.
Atau ingin mengikuti olimpiade dan sebagainya.
Yang kesemuanya itu menjadi influencer untuk mengkomunikasikan.
Rame itu dalam arti di setiap gigitan tuh berasa ada tongcainya.
Limbah pangan dan limbah makanan itu.
Bagaimana keseruannya? Berikut informasinya dalam Jelajah Malam.
Jangan pernah takut buat mencoba hal-hal baru.
Itu ketika dibilang bahwa Belitung mau jadi pariwisata.
Popda gitu atau O2SN kayaknya ya kalau SMP ya. Kalau Iya. kalau SMP belum ada waktu itu, nggak ada. Hmm. Ya, ya, ya. Eh, Lu nya juga masih belajar-belajar ya berarti ya.
Tapi ya bisa untuk dipertimbangkan.
Gue ini ya, gue expect kayaknya dia gak akan mikir sejauh itu deh buat genutin badan bangsat.
Tapi logikanya jadi masuk loh dia pakai sesajen itu.
Jadi tiap-tiap si LeBron cuma lay up biasa aja.
Selama 3 bulan latihan jam setiap minggu, setiap hari. Oke, oke, oke. Lu sebagai anak muda, sebagai.
Jadi kemarin begitu dia terpilih menang.
Harusnya proses di DPR ini kan.
Gue sih belum pernah lihat sih pemain lain yang maksudnya umurnya season mainnya udah selama dia.
Perkembangan zaman membawa efek domino di berbagai sektor.
Perpaduan lele goreng dan juga sambal terasi.
Atau bisa sampai 28 hari.
Antara tanggal 15 atau 16.
Sudah ada, itu ibaratnya nih tinggal disahin. Tahun 2019.
Waktu itu ketemu sekolah Red Labora BSD, lu masih inget gak?
Yang nggak ada Anthony Davis jadi istilahnya bisa jadi tim.
Bisa dimasukin ke nominasi MVP sih.
Nur Islam, salah satu pengungsi Rohingya asal Myanmar,
Kalau gue sih kayak gitu ngelihatnya.
Limbah pangan itu adalah dari pertanian.
Tahu-tahu kok jadi SM ya udah.
Ya, yang batuan itu yang kecil-kecil sudah sampai di posko induk Apengsala.
Kini Masjid Al-Mukhlis terdiri atas dua lantai dan dapat menampung jemaah sebanyak
Cuma ya kembali lagi menurut gue.
Basket di Manado tuh lebih naik.
Pas postingan pertama kita.
Sama aja kayak lu masukin New Orleans ke Christmas game karena ada Zion, karena ada penonton di situ.
Dan hari ini BPS akan mengumumkan data pertumbuhan ekonomi Indonesia 2020.
Komponen atau elemen elemen yang tadi disebutkan oleh Mas Bram tadi.
Dia.
LeBron yang masalah ke Miami ya.
Gitu kan. Tapi sentimen negatifnya juga besar gitu kan dibanding Pak Mahfud dan Cak Imin.
Maksudnya masa sih gengsi gitu kan kalah sama yang lebih muda gitu kan.
Anda tidak wajib menyertakan surat bebas COVID-19.
Tidak ada kebisingan, hanya terdengar deru ombak.
Terus kalau misalnya 55 kan.
Kalau menang sih ya hoki-hokian aja, tapi siapa tahu dapat door prize.
Menurut guide tadi, di sini merupakan salah satu spot yang direkomendasikan oleh para guide-guide yang ada di sekitar Kepulauan Morotai.
Full time, and crucially, they buy new bedding when they arrive.
Kyrie terakhir-terakhir baru step up dia. Iya. Tapi dia kalau ngeliat set play-nya Kyrie kayaknya dia lebih.
Pelaksanaannya, nah itu yang perlu ditanyakan kan? Ini tidak betul, pelaksanaannya yang.
Wiyogo Atmodarminto ini pernah menjadi mal yang sangat ramai.
Tetapi sejauh ini droplet bukanlah merupakan mode of transmission dari monkeypox.
Itu sih Brooklyn kalau pelatihnya Kasem habis Haris. Susah ya Tapi.
Nah ini kemarin gue nanya ke Sandi, nah, untuk Windows 3 ini untuk menghindari hal-hal seperti itu.
Bu Iha, ini dapat dari siapa berkatnya?
Nah, karena sekarang sudah tergerus sama longsoran-longsoran dari tepi itu.
Di press banget, Bo. Tapi tetep aja anjing.
Kayak Reja lah nembak-nembak mulu.
Saya rasa semua orang hampir pernah mengalaminya ya.
Buat ponakan-ponakan lo semua gitu ya.
Yang 12 mah kemarin kalau berdasarkan gua wawancara sama Sandi Ibrahim sih udah.
Santapan siang ini adalah makanan khas Morotai, yaitu masakan kobong.
Kita akan lihat juga mengintip berapa harta kekayaan dari seorang Prabowo Subianto.
Dan ditutup dengan penganan ataupun makanan khas dari Maluku Utara ini.
Dan yang kedua mungkin dari sisi ini.
Yang berganti hanya satu, yaitu kendaraan pembawa buburnya.
Dan adat kebiasaan setempat.
Ya kan? Sibuk, lagi ngurus saham semuanya gue lihat di ini grup. Oh, Vincent dari Bali, Edwin masih ngurusin.
Ada efeknya dari KD juga sih mungkin ya.
Sama yang dari Kings tuh, Tyrese.
Oh Chan, tapi sebelum 2017 kan ada 2016 tuh ya?
Kalau LaMelo mainnya kayak Ja Morant.
Bahwa ada pembatasan hak bersuara masyarakat.
Padahal kita tahu bahwa Indonesia sudah bebas polio dan juga sudah mendapatkan sertifikat resmi dari WHO sejak tahun 2004.
Gue sih ini SM pasti, Prawira pasti. Gue masih bingung sih yang ketiganya antara bisa.
Mungkin dia percaya sama Thanasis Antetokounmpo bisa nge-backup dia.
Ini cocok untuk mudik ya.
Untuk itu dan itu harus ada BUMN-nya.
Kemudian tidak kontak erat sama keluarganya dan seterusnya.
Yang bisa melakukan keberatan itu adalah presiden atau wakil presidennya langsung.
Kalau Cleveland lu mau berharap Collin Sexton cetak berapa puluh poin sih dia kemarin? Yang 20 poin straight itu ya? Iya, ya kali ya. Ya masih.
Baru deh kita olah sendiri dan makan.
Apalagi biasanya yang dihadapi oleh para lansia.
Dan juga oleh, kalau dari pers itu ada dari AJI, dari Dewan Pers.
Menjadi satu-satunya mal bawah tanah yang terletak di bawah terminal transit terbesar di ibu kota.
Kalau gue lihat pilihannya pemain dari coach Reko kan sebenarnya.
Dia tidak punya spesifik pohon, tapi dia yang suka itu adalah dia pohonnya tidak terlalu besar, kecil, supaya dia megangnya enak.
BioBlitz menghitung spesies tumbuhan dan hewan di suatu wilayah tertentu.
Kenapa nyebutnya Arigi semua sih?
Ya otomatis kita bandinginnya sama NBA gitu kan.
Kemudian masyarakat di sini sendiri merespon.
Pada zaman modern ini, cara kita berperang juga berubah.
Maksudnya bukan cetak 40 poin ke atas kayaknya hampir.
Dan ketika berhadapan dengan Pak Mahfud yang jauh lebih tua.
Di first game gitu kan.
Lu tau sendiri penontonnya sepi kan? Yang dari kemarin kan viewsnya dibilang turun.
Tapi mereka pernah main satu tim di USA.
Nggak kayak Udonis Haslem di Miami Heat kan, tapi Keberadaannya mereka sih.
Ada seperti biskuit, terus sosis, terus ada minuman juga, ada wafer, dan di rumah ada masih banyak.
Makanya kecepatan seorang penegak hukum untuk melakukan aset dari tindak pidana yang dilakukan si kembar itu.
Sepanjang pekan lalu, IHSG bergerak di teritori positif meskipun masih berada dalam rentang sideways.
Lakers atau Clippersnya lagi pada bocun gitu.
Selanjutnya kami akan mengajak Anda untuk berburu barang lawas.
Dan mobilnya pun misalnya mobil bawaan si pembalap.
Nggak tahu ke depannya akankah jadi pemain satria muda atau enggak.
Ditambah lagi COVID, ya udah.
Anjing ada Arigi, ada Agassi, ada Prastawa, Govin, mati.
Ucapan dari wali kota atau.
Sama All Star-nya waktu zaman Allen Iverson, Kobe Bryant tuh. Masih ada Tim Duncan.
Kita doakan aja semoga cepet sembuh ya.
Ngerti, cuman nggak tahu nggak connect. Mungkin.
Jadi ya lebih inilah, lebih permainannya lebih kayak gitu kalau gue ngeliat.
Bisa kita lakukan di samping tentunya menggenjot cakupan vaksinasi atau imunisasi itu tadi.
Enggak, masalahnya, Bo, rookie-nya tuh gimana ya? Enggak yang.
Kan apa bisa comeback, bisa clutch shot juga dia kan. Clutch banget dia kemarin. Iya kan. Nah, pas
Lu udah Milwaukee secara 5 tahun ini lu gak bakal juara.
Oh iya. Oh iya, itu keren banget.
Cuma dia setiap musim bisa bawa ke playoff minimal.
Jadi dia bisa lebih milih lah momentum mana kira-kira yang bisa, yang pas buat gue ngelakuin trash talk.
Kalau dia misalnya mau dari kanan tuh nggak bisa tuh, misalnya lagi dribble kanan.
Tahun lama itu yang 8886 itu.
Kemudian sakitnya pun tidak seberat COVID.
Katanya sih secara eksplisit komplit gitu di pemerintah.
Ini apakah kayak musim lalu lagi gitu kan.
Udah aja. Ah, gue udah feeling nih anjing ketemu Golden State mah 4-0.
Tantangan yang mereka hadapi ke depan memang tidak mudah.
Maksudnya double trouble tuh gimana ya? Masalah buat tim lain dan tim sendiri apa gimana?
Sebenarnya kalau ngelihat prospekannya ke depan.
Karena memang sudah disahkan di rapat DPR.
Secara langsung ya untuk melakukan payment.
Ngikuti jejak lu juga nih kayaknya. Enggak. Nggak tahu ya. Masih.
Sekarang memang sedikit melemah karena minggu lalu harga batu bara dan komoditas lain jatuh.
Dan pavilionnya tuh jauh banget.
Bucks 5 tahun.
Besaran ini turun dibanding periode Desember Rp13.350 per liter.
Ketakutan Indonesia terhadap demokrasi.
Di antaranya nasi jagung, sayur asem, rawon belonceng, hingga sayur menir.
Kemarin sih. Berarti sama kayak window 2 dong, Senin sampai Jumat gitu, Bang. Ya berarti kurang terkontrol lah. Iya, nah itu. Karena kan satu minggunya mereka bisa dibilang free gitu kan, bebas kan. Iya, nah itu. Itu yang gua.
Itu kemarin yang Kobe itu nggak dikacain itu isinya.
Yang masih jomblo sih gak masalah ya.
Juan itu dulu center termasyur dulu itu di Bandung.
Setelah menempuh perjalanan sekitar 15 menit, akhirnya speedboat kami pun tiba di titik tujuan.
Clippers ya istilahnya tim semenjananya lah di Los Angeles nggak pernah juara segala.
Di lokasi yang ditentukan dalam jangka waktu tertentu.
Memberitahu kepada mereka mereka itu.
Mengapa bukan 60 ke atas?
Berkendara 30 km ke arah timur dari pusat kota Tanjung Pandan, tepatnya di Kecamatan Badau, terdapat hutan lindung Gunung Tajam. Hutan lindung yang juga menjadi titik
Target dari pengunjung desa wisata Terong adalah pelajar dan mahasiswa.
Kalau boleh rugi di OKC aja ceng banyak tuh.
Apabila masyarakat yang melanggar tentang kegiatan kekarantinaan kesehatan ini,
Deforestasi Amazon itu turun sampai 70%.
Itu untuk baby itu masing-masing orang.
Cuma kayaknya Bledsoe kan dari segi defense nya kan dia kuat banget ya.
Kalau sudah, kita hentikan saja pembicaraan kita hari ini.
Hebatnya lagi, para perancang dan pembuatnya juga anak-anak muda ini.
Dan berdasarkan cerita-cerita lama gitu ya yang pernah saya ikuti, itu bukan hanya kecelakaan.
Karena mereka kan nggak bisa mendengar apa itu Announce-nya.
Nggak usah bulu tangkis.
Kita dapat memperoleh pemahaman yang lebih baik.
Misalnya yang si Kobe udah pada bosen.
Tapi ya untuk kebaikan liga kita ke depannya.
Actually then point out how to go about the process of observing and.
Iya, SD SMP di Bandung.
Gerabah adalah kerajinan tradisional yang masih bertahan hingga kini.
Yang mungkin musim ini salah satu musim yang sulit ditebak karena pandemi masih melanda gitu ya.
Penyerangan harkat martabat kepada presiden.
Itu alasannya dia nggak mau sajen.
Bahaya juga sih, ada Blake Griffin sama siapa satu lagi big man.
Istilahnya nggak nurunin pemain terbaiknya lah.
Mungkin emang Clippersnya full team cuman nggak.
Tadi Vincent doang yang nyebutin Satya Wacana ya?
Anjing capek bener anjing ngeliat mukanya tiap tiap game.
Kemudian Pak Bella mengusulkan kenapa kita nggak mengadakan.
Malah pemainnya yang didorong aja.
Masuk kendaraan kapal sampai dengan nyebrang itu sendiri.
Nanti kalau di pinggirnya pecah. Yang ditusuk ini di tengahnya.
Laporan itu kan deliknya sama.
Ada LeBron, nggak mungkin dia comeback.
Gak ada duit buat makan Haji Grill. Jadi hari ini gua tebas aja. Kalau hari ini ada yang masih ada yang.
Kita kan ekspektasi ke Pak Mahfud yang sebagai seorang profesor, Menko Polhukam itu kan sangat tinggi gitu.
Dari Pistons nih kalau gue lihat-lihat nih. Oh my God. Yeay. Ini Win, lu Ball family. Ball Blood, Ball Brother. Melihat si
Tapi iya, Sixers sekarang masih 2-0.
Ya, Janur itu kita tahu berasal dari bahasa Arab yang artinya telah datang cahaya.
Yang boleh dibilang cukup besar lah namanya di Indonesia saat ini ya, di 2 tahun terakhir.
Kaesang Pangarep menikah dengan Erina Gudono?
Beberapa game ini dan game dari Utah Jazz tuh gue sempet nonton.
Karena akan menambah cita rasa pada kerupuk Anda.
Konsep mengganggunya seperti apa? Setuju. Kan tidak ada.
Anggaran tersebut berupaya untuk mengatasi inflasi sambil memberikan keringanan biaya hidup.
Enggak. Ini bagi lu pada ya, lu pada teman-teman tebas yang belum tahu. Ini.
Dan sebenarnya ini sebenarnya waktu yang sangat.
Jadi untuk saat ini sih mungkin Embiid kali ya.
Atau misalnya memang lu di Manado lawanan terus.
Itu susah sih.
Liatnya lu tiga orang jago-jago banget superstar dalam satu tim.
Saya saja sampai harus balik lagi nih karena sempat ragu.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Nggak tahu apa sambalnya ada bumbu pecelnya kali ya.
Apakah ini juga akan menjadi angin segar bagi pasar dalam negeri?
Nggak bisa. Kalau dulu mah gue ngeri-ngeri banget sih ngeliat dia main tuh. Pau Gasol sih. Kasian.
Misalnya kita naik kereta atau naik bus atau mau masuk tram atau mau masuk ke lift tuh.
Apa nih, Bo? Pertama nih, Bo. Lu tadi lu nanya apa? Apa kabar? Bahasa basi lu apa tadi? Apa kabar, guys? Apa? Oh, apa enggak ini?
Makan telur atau protein, kemudian dialergi menyebabkan lesi kulit atau bercak gatal.
Antusiasme masyarakat untuk melakukan mudik lebaran menggunakan jasa kereta api terbilang cukup tinggi di Stasiun Daerah Operasi 2 Bandung.
Dari wali kota sama gubernur.
Kalau double man lu trap. Double.
Tiga game ini sih menurut gue beda-beda ya.
Kalau form shoot emang sama-sama aneh sih kalau menurut gue.
ID aja ah. Kan sebelumnya di GSW juga gitu. Ah, Kevin Durant aja lah. Curry dah, Kasih Curry aja lah. Yang nembak Klay Thompson aja. Tapi aja dapet.
Lu lihat Sama kayak Spurs.
Tapi dia bahagia, dia senyum, dia.
Dengan rute yang sama. Dengan
Jadi mereka pada tinggal di mes atau gimana nya. Jadi pas lagi weekend mereka pulang tuh. Kayak model-model.
Iya, pasti lupa sih, game lu kan udah banyak.
Nah, ada hal yang menarik tadi.
Jadi kalau saya belum kenal banget.
Mungkin ada yang tahu ngerti dia gitu lari ke mana.
belitung ini hanya menjadi sebuah model
Haris juga menekankan pengelola data wajib bertanggung jawab.
Lelah beraktivitas, saatnya mengisi tenaga.
Dia bukan point guard juga kali ya, Boy.
Yang mana lu anjing? Lakers gue juara anjing. Oh. Yoi. Iya.
Fasilitas toilet di rest area mereka yang terbanyak di dunia.
Sih, cuman berat juga ini Westbrook gitu mainnya. Tapi gue bingung sebenarnya dia secara statistik tuh bagus terus gitu loh.
Bertans, kayak Hachimura. Gue mungkin merekanya bisa, sorry, maksud gue mungkin.
Pas dia main UPH juga nggak begitu.
Gue demen banget bahasa lu ini.
Dan itu memang ada kesulitan dari pihak korban.
Misalnya habis pulang taraweh, jam 9 selesai, jam 10-an tuh udah ngantuk banget.
Anggaran tersebut memperluas tingkat pembayaran pencari kerja yang lebih tinggi.
Gokil juga ya ini orangnya.
Nah, ini ke mana mereka dapat melakukan konsultasi mengenai hal-hal semacam itu?
Katon Aji Baskoro gak dapet menit loh anjing.
Padahal dia udah punya talenta bagus, Malcolm Brogdon malah dijual.
Gerakan kaki yang cepatnya itu set set set. Gak ada lagi, belum ada, temen gue belum ada yang pakai sih gerakan.
Dan ketika renovasi yang terakhir yang masjid ini sudah berdiri itu mungkin sekitar 9 atau 10 tahun yang lalu dimulai.
Dan merupakan salah satu kitab rujukan penting dalam kajian fikih Syafi'iyah di pesantren Indonesia.
Ya, selamat siang pemirsa.
WHO belum menjadikan ini sebagai

Terus di Iya. Attitude kali. Dia bukannya mau bayar dendanya ya? Iya, 1 juta dolar. Oh, nggak ngerti deh. Gue baca di Twitter.
Nah, ini kan merupakan satu pengalaman tersendiri kan, tantangan setelah kelahiran.
Baik, jadi masih ada peluangnya untuk menembus ke level 7 ribuan.
Ia mengajak masyarakat lokal untuk bisa berperan.
Dalam implementasinya nanti sih.
Dengan masukan dari semua pihak.
Pemerintah bilang, oke, kita pindah ya dari tambang ke pariwisata.
Latihan sama Satria Muda sih.
Para ilmuwan dari Western Australia Museum.
Iya, anjing itu lucu banget sih.
Karena mereka memproduksi barang buat kita kan.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang perkembangan AI untuk senjata.
Istilahnya bukan bawa bola yang harus dia carry the team kayak Stephen Curry gitu lah. Semua bola.
Banyaknya kendaraan pemudik yang akan menyeberang ke Sumatera melalui Pelabuhan Merak sudah terlihat sejak Rabu malam.
Nah, ini selain untuk balapan, fungsi simulator ini.
Dari kasus-kasus serupa yang ada menindaklanjuti hal-hal seperti ini.
Mereka kan maksudnya kalau si Lonzo kan langsung ke NBA kan.
Tapi tadi statistiknya si Lamelo agak lucu ya.
Kalau dulu tinggi dan isian dari berkat ini lebih mewah.
Untuk SBS Bahasa Indonesia. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast.
Akhirnya ngerti juga lu, Bung.
Karena dulu Prigo pernah main ke Ponti tuh anjing gila bener langsung juara tuh tim anjing.
Seruput terus ya mintnya, jangan sampai putus.
Sains warga yang disebut BioBlitz.
Bali United udah sampai datang ya.
Bu Sony, saya tuh mikirnya begini.
Sesama pemain top gitu kan.
Bahkan perusahaan aplikasi yang didirikan saat pandemi COVID-19 ini mampu melebarkan layanan bisnisnya menjadi mitra perdagangan bagi pelaku UMKM, yakni grosir online.
IBL terus yang mau main di lawan Thailand gue dengerin.
Oh, Giannis Antetokounmpo.
Wah, itu pemainnya juga ya tough tough semua.
Jalan-jalan ke rumah nenek makan sayur asem.
Di trade anjing, kasihan amat ya kata gue.
Jumlah kematiannya pun tidak sedikit, yaitu 45 orang meninggal karena terlambat mendapatkan penanganan.
Pas lagi awal jadi gue gak berani juga.
Jadi orang pasti sudah tahu.
Menteri Keuangan Katy Gallagher mengatakan.
Sehingga dalam kondisi abal-abal ya akhirnya seperti ini, gitu Mbak.
Jadi kayak piknik di hutan gitu.
Karena ini kan sudah menjadi warning dari WHO sejak 23 Juli.
Yuk, sekarang kita ngomongin most improved player karena cukup banyak ya. Gue juga bingung kayaknya nentuin satu siapa ya.
Dan gue isi kayaknya Miami Heat masih bisa compete sih. Masih bisa mengejutkan lah. Miami.
Timnas elit muda juga kayak tipis dah.
Serta dibantu talenta-talenta muda sebanyak 90 orang lebih di Credibook ini.
Penembak jitunya udah terlalu banyak.
Dan tidak boleh membuka paket sebelum pelunasan dilakukan.
Ini kalau misalnya lu pada belum tahu.
Nggak mau ikut voting, ibaratnya kalau voting itu jadi tolak ukurnya IBL.
Iya, jadi kayak dia nggak mau dia disalahin mungkin.
Oh ya, maaf, maaf. Biasa namanya ada pelanggan customer.
Belum, mungkin sekitar 50.
Cuma saya lupa banget ternyata rasanya ini sangat unik ya.
Jadi di akhir minggu.
Ya kalau gue sih sama sih, gue pengen liatnya kayak Arigi bakal step up apa lagi nih.
Kita nggak lengkap dong nggak bahas Golden State Warriors kan.
Kita ingat Pak Ahok waktu Pilkada 2017 DKI.
Lauren Oi kan terakhir juga kecoret. Jadi untuk Windows 3 ini dia nggak dipanggil lagi nih.
Hampir sama dan kalau bisa dibilang lebih lengkap lah dibanding Clint Capela yang bisa nembak juga.
Nah, ini dikatakan karena memang torsi puncak pada mobil listrik akan langsung tersedia tanpa perlu menunggu pada putaran mesin.
Memangnya kita belum bermartabat selama ini.
Jadi itu sebagai tempat untuk mencurahkan.
Dua, ada 5 second, itu belum 5 second kayaknya, baru sedetik dah.
Tapi level bintangnya bukan kayak si Kyrie sama James Harden.
Iya, makanya alasan gue kenapa LeBron harus MVP sih tahun ini.
Nah, jadi kita coba membangun mindset.
Tapi kalau misalnya pas lagi tidak ada cahaya sama sekali, maka pupil mata dari si Tarsius ini akan membesar.
Segala pun dipakai untuk angkutan darat.
Over. Under lah pasti ya.
Lagi ya susah ditebak juga kan.
Gue lebih seneng kayaknya ada anak Eropa lagi yang MVP gitu.
Ya udah, dadah semua. Bye. Oke. Bye bye bye. Bye. Bye. Bye.
Becik adalah salah satu makanan khas Bawean yang terbuat dari ketan, gula merah, dan rempah-rempah.
Berusia lanjut, bahkan ada sudah yang masuk ke aged care.
Di bawahnya belum sama sekali dapat MVP.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan saat membawa balita mudik.
Tua, tua-tuanya mainnya begitu doang, gimana ya? Gitu-gitu dong juara anjing sekali.
Mewajibkan kurirnya mengonfirmasi 30 menit.
Lima masuk. Oh, pantes. Oh, pantes santai nih berarti. Ya. Jacob, lu kan salah satu pemain dari Manado.
Salah, salah, salah. Gua nggak nonton, boy.
Terinspirasi dari siapa atau gimana? Wah, nggak pernah nanya sih. Cuman setauku tuh Jack Jacob itu dari ayah. Oke.
Uangnya untuk menggratiskan biaya fardu kifayah bagi anggota Serikat Tolong Menolong yang meninggal dunia.
Justru memicu munculnya ribuan tambang inkonvensional.
Betul, betul. Ini yang perlu diketahui oleh sahabat Katadata juga ya berarti ya. Terus aku mau menyinggung dikit nih, Mbak.
Itu kalau dijual bisa bayar 7 ke
Sempet sih kayak aduh udah masuk aja lagi gitu kan.
Mungkin musim ini peringkat 4 atau.
Untuk festivalnya yang tanggal 2 dan tanggal 3 itu.
Di rebound ibaratnya. Dia dalam 10 musim berturut-turut dia pasti rata-ratanya.
Menjadi daerah yang bertopang pada pariwisata.
Itu dengan fashion itu.
Lula da Silva datang, baru terpilih langsung di situ.
Rati menjelaskan, waktu ideal untuk berlibur tergantung dengan kebutuhan setiap orang.
Cuman ya di saat defense.
Konteksnya adalah mengganggu ketertiban umum, maka sebenarnya kan ada indikatornya tuh. Terganggu ketertiban umum misalnya kalau jalanan jadi macet atau ada perusakan atau ada ini, itu sebenarnya kan ada pasal yang berbeda tentang itu, tentang apa Kerusakan.

Gabriel Franz sebagai Chief Executive Officer merupakan alumni Institut Teknologi Bandung jurusan Engineering.
Cuman gue agak kurang setuju dengan sisi voting itu sih.
Jadi tim-tim yang mungkin tadinya tidak diprediksi untuk compete tiba-tiba bisa compete gitu kan.
Tapi ada satu tim sih yang bikin gue kemarin lihat nih kayaknya.
Kesimpulannya sih kalau yang gue dapet dari dua game ini nih ya.
Oh, itu saudaranya Andrew White.
Budi Setiawan mendapat banyak penghargaan.
Orang lawan Spurs aja masih keteteran.
Si John Collins itu tipe-tipe pemain yang disukain sama NBA anjing.
Terus akhirnya lu di SM juga dapet.
Oke. Langsung kita introduce aja nih pendatang baru.
Udah si ini siapa? Hendrik.
Khusus untuk keberangkatan ke wilayah Jawa Tengah dan Jawa
Itu sih ceritanya masuk UPH Surabaya.
Berarti Ibaka udah main loh padahal ya.
Gue nggak tahu kan nama depannya siapa.
Gak ada go to guy, jadi kayak semuanya kayak bingung gitu loh.
Yang disusun oleh Jennifer Scherer untuk SBS News.
Nah, udah tahu kan apa saja yang bisa kita lakukan untuk membangkitkan mood bekerja setelah liburan panjang.
Harden sampai join ke Nets sama Kyrie sama KD.
Ya yang paling gede Indonesia, Brazil, dan DRC.
Memang atau harus lewat yang bersangkutan, presiden atau wakil presiden yang dinilai itu dicemarkan nama baiknya, Mbak?
Kayaknya sih ke PJ katanya.
Apa karena ranking timnya?
Berarti harga baterai itu bisa mencapai harga 280 hingga 300 juta karena memang harga baterai.
West Bandit lawan Hang Tuah ya.
dan itu harus mulai mengambil sedikit tekanan dari pasar tenaga kerja
Belum ya, kayaknya seller salah kirim atau ketukar nih. Jadi sementara retur, dan kalau mau komplain jangan pernah komplain.
Nah, itu mungkin ada beberapa ibu yang penyesuaiannya belum sempurna seperti itu. Dan itu bisa terjadi.
Ke-6 pengetukan di.
Ini adonan gugudu ya.
Seperti ini. Saya mendapatkan dua buah kaset yang dari penyanyi lama, Gloria Estefan kalau tidak salah namanya, betul Gloria Estefan.
Ya nggak gitu serius lah.
Jadi kalau lu ada yang nggak suka tentang IBL, lu kritik aja di media sosial kenceng-kenceng gitu ya.
Si Yuda dominan ya, Yuda sama Yesaya itu dominan banget. Jadi mereka sebagai playmaker menurut.
pilihan menunya ada barbeque
Jumlah pengeluaran mereka meningkatkan pertumbuhan PDB tahun lalu sebesar 8%.
Salah satunya yaitu adalah merapihkan.
Yaitu basis data keanekaragaman hayati online.
Harden tuh sekarang dirumorin paling kencang ke ini.
Wah, cocoknya mengisi perut yang sudah kosong nih.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Rockets kan pakai putih kan, kalau Nets kan pakai hitam kan.
Terus yang kedua lebih mengakomodir kali ya, Mbak.
Ya gue harap sih si Lamelo mungkin enggak sih nanti ketika season mulai ya.
Nah ini lu sebagai debutan kayak Govin kemarin.
Karena itu, penggunaan simulator semakin umum dilakukan para pembalap sungguhan sebelum berlaga.
Oh, sekarang nggak ada Alek nih. Kemarin minggu lalu nggak ada gua. Minggu ini nggak ada.
Dan Wavemaker Partners di tahun 2000.
Beda ya, kalau contempt of court tadi itu kan penyerangan terhadap ini.
Bisa lu speedy terus off vertikal lu tinggi. Dia nggak gitu, dia mainnya lebih ke smooth. Sedap, sedap, sedap, sedap. Gue
Kemudian karena melibatkan investasi.
Alex dan Eric memiliki pendidikan yang baik mengenai prinsip disiplin fiskal.
Semoga pelanggan-pelanggannya masih setia menunggu dan berbelanja sarapan.
Cari celah dengan cara ya lu drive kick out gitu loh. Drive kick out itu berhasil menurut gua kemarin.
Kalau Juan kan lebih kayak cuma shooter doang gitu kan. Kalau misalnya.
Dan menyatukan orang-orang itu untuk berbagi pengetahuan.
Para yang guards ini main.
Lu.
Ini kita bergeser ke tim baru lu nih.
Semacam Lu kalau nggak pakai tiket masuk.
Seiring dengan kondisi yang makin mapan,
Nah, ini untuk keluarnya. Jadi untuk bangku sebenarnya.
Bisa. Awal Apa ya gue ya waktu itu nonton ya?
Jadi kalau hanya cerita nggak boleh nebang.
Karena bohongnya itu versi siapa.
Poin dan sisanya kan 15 assist sama berapa rebound ya tadi ya? Iya. Oh, gua baca. Kalau KD 4 4 4 2 ya? Eh, enggak ya? 42, 42. 42 ya? 42.
Belum lagi kontur jalan yang naik turun serta menanjak.
Nah, keadaan pasien ini ringan ya.
Iya, itu paling yang membuat gue agak sedikit pesimis ya.
Coba cek cek cek. Bagus bagus dia.
Aduh, saya lupa ini istilahnya.
Nah, sementara untuk biaya pajak tahunan pemerintah telah memberikan stimulus dengan menggratiskan.
Ini lah bahas kemarin cerita-cerita lu dulu.
Pengen jadi small man lah waktu dulu di Wizards tuh.
Kan dia shooter. Kalau dia nggak shoot ngapain dia?
Biar bisa tetap beraktivitas dengan normal.
Ini adalah pertama kalinya saya membawa kendaraan roda dua dengan beban yang begitu berat di kursi penumpang.
Ya, tadi kita udah ngomongin panjang tentang James Harden dengan Brooklyn Nets-nya.
Dan dia ngerasanya kayak anjir ini nih, ini ceramah yang benar-benar kehidupan gitu, bukan.
Tapi kalau ngomongin carries the team sih, si Lamelo juga gila sih sekarang nih.
Kerajinan gerabah hadir dengan berbagai bentuk dan ukuran, mulai harga puluhan hingga ratusan ribu rupiah.
Mal yang berdiri pada 2007 ini masih ramai.
Kalau barangkali, oh saya suka mau model-model yang batik-batik gitu mungkin ya.
Menurut saya sih kalau
Inilah Pak salah satunya ini apa?
Nah, Mas Gibran ini sama di debat yang kemarin gitu.
B-boy boleh main di NSA tapi setengahnya kalau misalnya NSA nggak mampu misalnya ada dipikirin lah caranya gimana IBL buat kasih sumbangan atau gimana gitu.
Iya, justru itu lebih apa ya? Kayak bola nggak masuk dia.
Fultz yang paling muda.
Berapa kali kan Seth Curry.
Terus juga penghafalan kayak.
Vaksin itu adalah suatu upaya.
Kalau misalnya kita lihat Sandi Govin kan sebenarnya lebih tipe.
Dapat jatah speech di satu ruangan gitu.

Dulu Reza Guntara mah masih di bawahnya Juan satu mah levelnya.
Jadi tidak hanya sekali menipu, tapi berkali-kali menipu.
Jadi dipakai juga oleh tim F1 betulan untuk latihan.
Yang pasti sih, ikan mengandung gizi yang baik untuk tubuh kita ya.
Kok jadi tim LeBron tim KD? Perasaan kita bahas NBA.
Kemudian juga kontak dengan barang barang yang bersangkutan itu juga termasuk dalam kontak fisik.
Ya, lu nembus bener-bener first team itu tahun 2017 berarti ya?
Padahal downtrend ini sudah terjadi sejak September 2022, di tanggal 14 September dimulai downtrendnya.
Apakah perlu Pak kita ke bengkel lagi untuk ngecek kendaraan persiapan untuk arus baliknya?
Si Derek sama ini. Iya.
Sebelum menjelang persalinan siap dan tidak siap.
Iya, makanya ada LeBron James gitu.
Memang kita lagi berusaha untuk warga yang di Tagulandang untuk kita ungsikan.
Gue masih Ali Bagir sih. Ya, Bagir juga oke sih kemarin ya. Kalau gue lihat Dia konsisten sih secara.
Mas Gibran di setiap dia punya kesempatan bertanya atau menjawab, dia selalu mengomentari atau istilahnya taunting lah, mengejek gitu kan.
Jadi sebenarnya lu udah tahu ya beberapa orang-orang yang akan main nantinya gitu. Iya. Oke.
Yang di troll sama si Klay.
Masuk dalam wilayah administrasi Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Abis ngalahin Spurs gue kan udah langsung kalah terus kan.
Ada baru lagi, ada baru lagi backupnya. Ya kan.
Kelahiran atau Maulid Nabi Muhammad, masyarakat Bawean sudah sibuk melakukan persiapan perayaan. Seperti kaum Hawa yang berbelanja.
Buah dari kerja keras mereka kini mampu menggaet lebih dari 10.000 UMKM.
Tentu kerugian ini harus ditopang dengan fund yang cukup besar ya dari investor-investor.
Juga bukan sama tim kaleng-kaleng ya, Bo ya. Ya.
Bangsat emang. Ih, selalu dia, selalu. Dari musim lalu kayaknya itu kayak orang tuh begitu anjing.
Tempat wisatanya sudah dikuasai orang.
Susah kalau anak indie udah review.
Tempat ibadah sesuai ajaran agama mereka.
Perusahaan rintisan yang didirikan pada awal 2020 itu muncul untuk memberi kemudahan bagi pelaku usaha kecil membuat pembukuan usaha yang lebih praktis berbasis digital.
Si tanda tangannya itu. Gitu.
Bahwa RKUHP ini masuk ke DPR.
Ulang-ulang lagi, kalau sampai memang tetap pada akhirnya tidak mau ya kita kembalikan ke ibunya kan. Kadang masih ada yang seperti
Kita lihat terakhir kan di lawan SM ya.
Dan bekerja dengan ilmuwan lain, pengelola lahan.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Iya, tapi ya East seru-seru sih pasti. Bakalan jadi lebih seru ya harusnya.
Tiap dia kali main ya itu membuktikan lah.
Sedangkan kan dengan suku bunga naik, investor kan akan dikasih pilihan.
Sebenarnya yang membuat
Jadi kalau baby sendiri itu biasanya 2 minggu sudah selesai.
Kalau perusahaan itu resmi, kemudian ada suatu akta pendirian jelas.
Kemarin kebetulan lagi bisa sih. Ya, lu.
Kemajuan teknologi membuat berbelanja.
Mati gak tuh?
Si Will Barton juga dimainin 36 menit tuh waktu itu.
Bo. Maksudnya kayak tadi ya kayak si LeBron kan kalau cerita sama si Edwin katanya pengen ngejar champion. Kalau
Dan ketiga, sebagai solusi atas masifnya korupsi yang dilakukan banyak kepala daerah.
Lumayan lah jadi starter.
Kalau di Ya mungkin ada cita-cita kali, Bo.
Menurutnya, dahulu cukup banyak kelompok kerajinan gerabah di Banjarbinoh.
Lu waktu ke PSKD berarti langsung pindah tuh SMA kelas 1 langsung udah pindah ke Jakarta atau masih bolak balik Bandung posisi itu?
Tiganya pemain gue jago banget lagi nih, gimana ya?
Bulan Maret nanti kemungkinan.
Ya nggak dibohongin sih ya.
Eh, tapi by the way kan kalau kita kemarin sempat ngobrol sama Coach Ahang.
Nah, bagaimana dengan para atlet itu?
Maksudnya ya Lonzo juga sebenarnya gak jelek jelek amat.
Yang mungkin akan mempengaruhi ekonomi negara ini.
Abis itu baru aku gendong, dia biasa lebih tenang.
Ini terus kita mau ngomongin NBA atau masih mau ada tambahan nih?
Iya, sekarang di Lakers cuma main 1 menit terakhir doang anjing kemarin habis di wave.
Kan pemilik hutan tropis tuh harusnya.
Sampai begitu. Karena kalau depresi kan mungkin.
Kalau si Vincent bilang begitu, berarti keadaan Clippers keadaannya mirip-mirip kayak Jazz gitu kan.
Oh, malu ngikutin basket juga, Vin?
Polisi yang menerima laporan keluarga korban meringkus AD pada Senin siang, sedangkan FI ditangkap di
Melainkan juga simbol kebudayaan yang merupakan bagian penting.
Ya kenapa gue salahin naik ke tim-timnya sih, kenapa lu segitu takutnya?
Satu kelemahannya yang mereka semua sama loh. Sama.
Demikian juga dari TNI Angkatan Laut.
Ya walaupun emang dia nggak ngapa-ngapain ya, maksudnya ya kepercayaan dia pribadi.
Brooklyn udah beda kasta banget anjing.
Tadi 23. Enak kali ya punya big man kayak gitu ya. 23.
Kan kalau nge James Harden kan mungkin ngorbanin berapa orang kali ya.
Ibl nya sebenarnya harus ngambil itu juga keputusan hal itu, keputusan itu juga sih.
Dan banyak juga sebetulnya pandangan begini.
Karena buahnya itu ada di bawah tanah.
Dalam perekonomian global yang belum pernah terjadi.
Pasti mau lu makanan no, pasti.
Merupakan metode pembayaran belanja online.
Cuma ya kondisinya kan tidak memungkinkan ya.
Kawhi Leonard, Paul George yang dulu masuk tiga nominasi teratas gitu. Bahkan Giannis aja sendiri kayaknya gak ada yang ngomongin maksudnya.
Unjuk rasa atau demonstrasi di jalanan umum atau tempat umum yang mengakibatkan terganggunya kepentingan umum ya, Mbak ya.
Makanya saham kalau memang masuk fund fund besar, otomatis yang paling akan banyak diburu yang pertama yang mewakili kue paling besar di IHSG kita ya market cap perbankan.
Terakhir juga tebas kan setau gue. Eh, enggak.
Sambil juga bagaimana membenahi public transportation.
Maksud gue timnya nggak well banget gitu loh.
Ya itu lo main tuh kayak sama anak TK begitu mah.
Benar, sepakat banget. Jadi selain kondisi fisik kita, memastikan juga kondisi kendaraan di dalam keadaan prima jadi satu hal yang penting ya.
Bisa 40 sampai 50% dari harga satu unit mobil listrik itu sendiri.
Si Mikal Bridges udah kayak level all star ya.
Sampah plastik pun berserakan di jalanan.
Apakah ada temen gue yang lebih.
Kami ketika membangun Kepayang Conservation Resort.
Sixers yang Pur satu ya Win ya, pur satu. Ya, Tapi masalahnya kalau Sixers mau trade Harden,
Harusnya sih udah kayak bisa kayak Carmelo lah kira-kira.
Si Lonzonya masuk terus tuh nembaknya tuh.
KD doang, nggak ada yang lain. Lu mau bilang Kawhi Leonard lah juara di Raptors apa segala macam. Iya sih.
Bawa barang-barang makanan gue tuh, Win.
Beberapa pemain baru gitu kayak Mei Joni, terus si ada siapa lagi tuh, si Cio sama si.
lalu kita akan mencoba lele goreng crispy
Pecel lele baru populer pada 1960 sampai 1970-an.
Itu kan lebih berasa banget hype-nya.
Balik di Warrior anjing langsung ke comeback 4-3. Dari.
Nah, dia datang itu sebetulnya kan dia belum resmi dilantik kan.
Pak, usaha seperti ini.
Sama anak-anak basket.
Hari kedua Lebaran umumnya dimanfaatkan warga untuk berlibur dan sejumlah lokasi wisata juga diperkirakan akan dipadati pengunjung.
Pindah dari aged care yang sebelumnya ke yang baru.
Dan di situ kan ada banyak soal videotron karena ada kelompok fandom yang menjanjikan akan apa ya.
Di Kerajaan Padang yang kini jadi teritori Kota Tebing Tinggi.
Kemudian juga menghormati orang yang baru kenal dengan saya.
Mall tuh itu juga bagus-bagus sih gue ngeliat mereka.
Dari semua aspek kehidupan Islam.
Kalau bunganya ini ada maknanya, Bu? Untuk apa? Misalnya mempercantik atau?
Gue sempet denger-denger katanya kalau di sana kalau lu ikut eskul tuh nilai tuh udah pasti bagus ya?
Gary Trent Junior kan itu jambunya sama orang tinggi loh.
Sukor Sekuritas Hendry Wijaya.
Itu kan sebenarnya di pasalnya itu ada tambahan bahwa yang dikhawatirkan mengganggu ketertiban. Mengganggu.
Bagaimana penyelesaian perkara itu juga menghukum orangnya.
Pengunjung dapat berwisata dengan mengayuh sampan tradisional untuk menyusurinya.
Itu suatu pepatah yang mengatakan ringan sama dijinjing.
Kurang dari 10 menit, saya sudah tiba di stasiun Cikunir.
Ngeladenin anak kecil gitu jadinya, Mbak. Dan
Jadi mungkin salah satu pemicu inilah buat lebih kompetitif lah gitu.
MXGP akan digelar di sirkuit Samota, Pulau Sumbawa.
Tinggi, cuman ya kurang bulk mungkin.
Untuk merayakan Maulid Nabi Muhammad mencapai ratusan juta rupiah.
Tik tek tik tek gitu di dalam.
Setelah kami putuskan untuk membuat objek wisata ini supaya dapat melindungi itu.
Pengunjung juga dikenalkan dengan tarian.
Main basket juga? Atau mungkin papa mama ada yang main basket juga gak sih? Kalau papa mama sih pernah.
Kali ini kita masuk episode ke-19 atau 20 ya, Cen?
Win, kali ini statsnya Jakob Poeltl dong. Mau tahu gak?
Kan kalau gue kan sekolah, jadi ya kadang sore doang.
Jadinya malah drama banget ya, Chan ya.
Artinya itu hari terakhir.
Kecuali bapaknya nanti pindah.
Tapi dengan efektivitas dia, dengan godekan dia.
Ia pun berniat menutup usahanya tahun depan.
Nah, makanya kami ingin membuat wadah baru di mana para pemula itu bisa merasakan main golf fun, tapi rasanya event.
Di baby kan biasanya hanya 2 minggu sudah selesai.
Yang pertama Charlotte Hornets, LaMelo Ball kan.
Lebih kayak sendiri sendiri gitu kalau untuk.
Wah, kata gue ini orang sih kalau.
Cepet banget, speedy banget gitu dia.
Memang harganya akan kami berikan lebih murah sekali.
Apa sih yang membedakan antara KUHP yang baru ini?
Iya. Juga gak terlalu banyak main kan.
Pada konstruksi awal, Rihana Rihani dijerat dengan pasal 378 dan 372 KUHP.
Baik, tentu kita bersyukur dan mengapresiasi ditemukannya satu kasus positif monkeypox.
Dia punya supporting system yang lebih lengkap menurut gue.
Nah, kalau menurut gue juga ada salah satu sisinya datangnya Doc Rivers mungkin ya.
Juga oke. Oke. Cuman suwe aja kemarin kalah sama Minnesota. Tapi kalah. Tadi kamera lu.
Pertama ya, yang rusaknya sekarang habitatnya ikan.
Oh, jadi ini kliennya tiduran di sini, bangku ini keluar untuk orang yang mijet duduk di sini gitu ya, Mas, sambil mijet ya. Ya.
Ya sebenarnya voting kan dimulai dari minggu lalu dan.
Iya, orang gitu-gitu doang mainnya.
Pasir putih dan jernihnya laut jadi kombinasi sempurna untuk memanjakan mata.
Warga Desa Terong mendapatkan tambahan penghasilan yang cukup lumayan.
Gua harap sih lu bakal.
Saksikan setelah iklan-iklan berikut ini.
Emang bangke ya tembakannya sih.
Dia tahu karena sudah mendapatkan kewaspadaan atau pedoman dari kita.
And increasingly it's computers that are making that final decision.
Bukan tidak mungkin gitu masuk dalam obrolan jajaran tiga besar lah.
Ya intinya nothing to lose banget lah ya, Chan ya.
Udah 3 point dia, udah bawa bola.
Tapi 12 pemain ini udah fix atau bakal nanti misalnya ada pergantian atau gimana gitu dari tim pelatih?
Waktu lu masuk gitu posisinya?
Warrior apa Wiseman yang beneran anjing?
Hingga pukul 12 siang esok hari, yaitu pada tanggal 31 ya Pak ya?
Serta nilainya itu sangat ekonomis.
Karena udah ada kata sepakat, tanda apa.
Dia bukan ceramain soal agama, tapi soal kehidupan.
Oke, kayak udah clear lah ya masalah naturalisasi ini ya. Iya.
Bisa berkembang menjadi gastronomi berkelanjutan.
Di salah satu pasar tradisional di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Selama angkaan berkat, ada iringan pembacaan Asrokalan.
Siapa saja mereka? Berikut liputannya untuk Anda.
Sementara satu pesepeda lainnya menuju ke titik yang sama dengan sepeda.
Dan untuk laporan untuk bandara tetap sampai besok tutup.
Bandara sampai besok itu pada pukul berapa, Pak, direncanakan akan tutup?
Otomatis kan banyaknya pemain SM yang disorot kan.
Blunder sih gue bilang. Iya, soalnya dengan ya baik lagi yang tadi lu bilang, Win, Clint Capela sebagai orang yang paling sering.
Jadi sekarang dia di Bucks nembak-nembak mulu anjing.
Yang ada di MPR dan DPR.
Untuk bumbunya dia lagi-lagi tidak terlalu dibikin terlalu asin, terlalu gurih, terlalu apa.
Iya, dengan pemain kuliah yang udah mentalnya sekaliber pemain pro gitu kan.
Tapi keindahannya jangan ditanya lagi.
Tarsius yang merupakan hewan nokturnal lebih mudah diamati pada malam hari saat lebih aktif mencari mangsa.
Komunitas keturunan India Muslim di Tebing Tinggi ada yang memilih menjadi warga negara Indonesia ketika pemerintah Indonesia pasca kemerdekaan melakukan restrukturisasi kependudukan.
Apalagi kalau lu berkaca dari pengalaman lu di IBL ya.
Enggak, terus tapi kalau gue lihat kita waktu itu kan ngomongnya.
Ikutnya lagi direct ke tim.
Dewanya basket itu di Bandung.
Karena kan Sulut kemarin juara dua.
Memang bernama pecel lele Lamongan.
Lawak atau apa sih lah? Maksudnya? Kita terdiam sejenak.
Karena sebenarnya saat ini saya sedang berada di sebuah mobil yang sudah diubah atau dimodifikasi menjadi sebuah motorhome atau camper van.
Sementara itu, Kepala Bidang Pelayanan Pendaftaran Penduduk Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Makassar.
Faktanya, tidak sedikit orang yang mengaku memiliki furunkel
Mungkin statistik boleh lu jadi tolak ukur.
Gue tonton lumayan nih squad barunya Mavericks nih. Udah teamworknya oke banget, ball movementnya.
Wall ya. Di situ dia udah punya center yang menurut gue salah satu yang terbaik lah di NBA.
Dan beginilah kisah selengkapnya.
Udah sering dapat MVP, tapi dua nama.
Penyebabnya karena kita melakukan ayunan ya.
Dari segi fisik, Tarsius Belitung memiliki ukuran kepala yang lebih proporsional dengan badannya.
Vaksinasi dosis pertama dan juga dosis kedua.
Bulan depan ada prapon ikut ya gini-gini.

Maka ada standar dan etik yang harus dia lalui.
Sebenarnya Mbak Ira mengikuti RKUHP ini.
Kita juga mendatangi keluarga-keluarga yang sesuai sasaran kita.
Menurut lu siapa nih, Cen, dari list yang udah dibuat sama Alex?
Jadi dari mulai stasiun awal tadi kita, saya lihat fasilitas parkir sepedanya sudah ada, walaupun belum semuanya ada sih kayaknya.
Asis begini terus begini kan kaget ya.
Iya, beda 3 apa beda 5? Tipis lah, tipis lah pokoknya. Tipis, tipis. Gue melihat Coach Ricky sih sangat energik ya. Tapi kalau gue lihat Kalau ya dia kan emang
Pokoknya di Bandung juga deh kalau saya.
Sementara di bagian depan masjid terdengar riuh anak-anak hingga orang dewasa berebut uang yang ditebar sejumlah warga.
Sehingga seorang masyarakat bisnis pun juga harus melihat asas legalitas dan asas kepatutan harga yang ada.
Gak apa-apa Jaya, yang penting kan lu udah bisa bikin rekor lah.
Sehingga nasib daripada lansia-lansia di negara maju sekalipun.
Isaac Bonga gue tau lah, Ismi tau gue.
Trash talk gitu sih kalau gue ngeliat sih.
Juga jauh banget kan tuh, beda 30 sampai 40 poin.
Saya selalu mengatakan mbak atau kak.
Lapangan basket di SMP waktu itu. Menarik, menarik. SMP apa berarti? Jakib? SMP Ebenhaezer Manado. Jadi lu sampai SMA.
Kenapa ini tidak lebih menang dibandingkan Muhaimin Iskandar?
Sehingga nggak heran kalau ada rebound-rebound.
Justru yang gue worry itu di center.
Saya mengendarai motor dengan perlahan, terutama ketika melintasi jalan berlubang dan berbelok.
Beberapa isian dan hiasan seperti bunga, telur, dan sabun berjumlah 12.
Beda sama Doncic sama si Lillard.
Garansinya, jadi nggak beli langsung putus ya. Tapi biasanya ada garansi tergantung tempat yang Anda beli, tapi biasanya 1 sampai 2 hari. Baru diterima.
Berat sama dipikul atau apa begitu.
Sementara itu, Kepala Desa Pralakan yakni Nur Laila juga mengatakan warga tidak mengetahui secara pasti sejak kapan korban meninggal.
Cikunir ya, nggak ada petugas yang membantu saya gitu. Oh. Mungkin petugasnya masih sedikit ya. Tapi yang di stasiun ini.
Lawan Darth Vader anjing.
Cuma kayaknya enggak deh.
Mengontrol suatu organisasi yang besar pastinya nggak gampang sih.
Kalau misalnya Kevin Durant sama Kyrie Irving dalam prime-nya sih.
Lu kan kelahiran berapa? 99 atau 2000? Lu lahir? Umur 21 ya sekarang ya? Iya.
Siapa sih itu namanya, gue lupa.
Masih ada Rose. Ya menurut gue sih mungkin bisa ngebantu di dia kan shooter setahu gue.
Ya semuanya sebenarnya udah tinggal jalan aja kata.
Dengan pemerintah sudah ketuk palu di tingkat 1.
Itu dari zaman dulu, kita dari kakek-kakek kita dulu sudah ada itu tetap.
Rivaldo main kalau main di 5 aja main di bawah, tiba-tiba kalau di IBL kan main di atas gitu.
Yang warna biru ini, Bo. Ya.
Waktu di Houston dia agak.
Yang gue ngomong di grup, untungnya nggak di outscore. Jadi mungkin di next game semoga Pop bisa ngasih inilah, ngasih adjustment yang lebih lah.
Subvarian XBB ini merupakan keturunan varian Omikron.
Ini berbeda dengan yang sebelumnya.
Terima kasih kepada Ibu Mona Hensworth.
Lawan Raptors ya. Nah, udah gitu.
Buat ngajarin edukasi tech gitu loh ke mereka.
Sampai dia balik dari cedera itu.
Tentang senjata konvensional tertentu.
Tebas, yongs. Biasa nih, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Oh. Nah, gitu tuh. Itu signature-nya.
Mungkin nanti bisa lebih terorganisir.
Emang yakin lu si Derek bakal main banyak?
Cuman ada tuh satu momen.
Pernah juga menjabat sebagai wali kota Solo yang sekarang dijabat oleh anaknya Gibran Rakabuming Raka.
Dengan 308 toilet, pihak pengelola rest area 228A mengklaim.
Ya sama teman-teman basket lainnya lah gitu.
Kalau dia mau menambah sedikit effort lagi.
Bahwa keberhasilan Cak Imin tidak hanya dari Cak Imin sendiri, tapi ada semacam partisipasi dari fansnya gitu, Mbak.
Jadi mereka senang sekali.
Nah, pengesahan KUHP ini lumayan bisa dikatakan apa ya?
Lu kan tadi sempat bilang lu kuliah di Surabaya.
Agar terus membiasakan tidak menggunakan kantong plastik. Ya.
Tau gak? Coach Heru, aduh lupa.
Gue belum sempat balesin ini, mungkin teman-teman yang nanti dengerin konten ini bisa nontonnya per game aja.
Kalau kita riwayatnya ya, lihat riwayatnya Mbak Tiffany, sejak tahun 1995 sebenarnya WHO sudah dilaporkan bahwa di Indonesia pun
Fadeaway jumpernya si Aldridge itu mirip sama si.
Sehingga kembali pada korban-korban yang telah berjatuhan tadi.
Yang mengubah hidup bagi penyandang disabilitas Australia.
Nah, tiba-tiba satu bulan sebelum prapon tuh.
Wakil Ketua Komisi 1 DPR Abdul Haris Almasyari.
Karena konsep berwisata yang ditawarkan adalah agroeduwisata.
Gue gak beres-beres dah kerjanya anjing, anjing gitu.
Seperti yang dijelaskan oleh Phil Honeywood.
Tapi mungkin harus kerja keras daripada.
Apa namanya Sulawesi Utara tuh.
Kalau 2 tahun lagi nggak dapet guard lagi, Tony Parker dipanggil lagi pokoknya tahun depan.
Draft rookie ini mungkin ya.
Lu pro nya lebih ke mana dulu? Ke 3x3 dulu atau ke 55 dulu sih sebenarnya?
Gue nggak lihat Banyak kan? Maksudnya kalau di Dallas doang sih ya.
Kalau COVID yang disebut dengan kontak erat itu jika kita berbicara atau kontak dengan kasus konfirmasi.
Yang cetakan gitu kalau nggak salah.
Puas menikmati keindahan bawah laut Mitita, kami melanjutkan perjalanan ke destinasi selanjutnya.
Merupakan dalam rangka pemulihan korban-korban terhadap barang yang sudah disita.
Portland Trail Blazers anjing musim ini gila banget dia ya.
Dia kan di college aja juara mulu tuh gara gara dia.
Iya, sempet main di IBL kan Indonesian Warriors yang muda.
Rasa kurang karena game-nya cuma 2 gitu kan.
Kemudian ketan hitam dan ketan putih yang sudah ditumbuk.
Yang baru-baru ini sih yang di triple double tuh. Oke.
Setelah berbelanja, mulailah mereka membuat aneka jajanan tradisional di dapur yang juga masih tradisional.
Timnas elit muda. Tapi dengan adanya Lester sama Brandon masuk ke tim situ, ya otomatis kan nambahin.
Semenjak gabung Golden State bagus.
Sudah taat dengan peraturan untuk tidak menggunakan plastik.
Defense-nya kuat, emang bener.
Ada asinnya cukup kuat, asemnya ada, dan teksturnya itu crunchy.
Ini kalau masih masuk pasarnya Abastok gitu.
Keberadaan primata ini di Belitung seakan menepis teori Wallace yang membagi karakteristik hewan di Indonesia menjadi dua tipe berdasarkan letak geografisnya.
JJ Barea kan dikasih kontrak setahun lagi sama si Mark Cuban.

Menurut pakar zoologi dari Inggris Alfred Russel Wallace, hewan di Indonesia bagian barat bertipe oriental.
Masih menilai ada beberapa pasal yang kontroversi.
Selanjutnya, di sini juga ada penaburan bunga sebagai tanda bahwa mereka diterima dengan baik.
Dan bahkan ada yang menyangkut kader UKBM.
Terus timnya ada tim yang nggak boleh dia bawa sesajen.
Yang pemain yang disuka siapa?
Iya, tuh. Hmm.
Dapat ngobrol sejam atau berapa, iya rame-rame begitu.
Kalau main lebih enak kan kalau si Rivaldo kan ngomong lebih enak 3x3 tuh dulu tuh.
Oke, berarti kuncinya adalah kapan nih waktu yang paling tepat sebaiknya dilakukan pengecekan berkala terhadap kendaraan?
Kita akan bahas kemudian ke Cak Imin yang bertukar posisi ya dengan Gibran.
Tapi semangat kita belum surut.
Tapi jika memang sampai devisa ekspor ini diaplikasikan dengan tepat di bulan ini bisa memancing capital flow.
Beberapa ada yang di vale vale.
Nanti saja Ibu kita bicarakan tentang masalah itu. Iya.
Bekerjasama dengan Dr. Indra Yustian dari Unsri.
Baik, kita bahas lebih lanjut suku bunga.
Kejenuhan atau berbagi hal-hal yang tidak diinginkan setelah melahirkan.
Giannis kan udah menghentikannya 2 tahun berturut-turut tuh.
Migrasi juga menyebabkan harga sewa melonjak.
Yang ini yang lain juga lagi bagus.
Wah, kedebak-kedebuk di bawah emang power gitu kan.
Dan kalau gue ngelihat dari squad ini sebenarnya.
Kalau lihat saya sekarang nih, pasti sebagian dari Anda ada yang menyangka saya sedang berada di sebuah lounge atau di kabin pesawat kelas bisnis.
Ja ya. Gue jarang buka, Bo. Nah, ini udah episode berapa sih berarti? Berapa sih? 11 atau 12 ya? 11.
Mereka menyerukan gerakan diet kantong plastik.
Kualitas tidur itu biasanya erat kaitannya dengan penyakit psikosomatis ya, atau penyakit psikis.
Ini juga semakin berkurang dan membuat mobil ini kabinnya menjadi senyap.
Cuman ya? Enggak.
Dia lebih Kurang solid ya, jadi kurang solid ya.
Namanya STBM, Sanitasi Total Berbasis Masyarakat.
Benar benar nunjukin di setiap game gitu kan.
Setelah tiba, pembeli wajib membayarkan barang.
Terus ya udah sama Bima Perkasa.
Tahun lalu itu waktu Lansia Fun Day kita.
Barusan Milwaukee Bucks kan ketemu Dallas nih.
Kemudian kita sambut baik dan kita coba untuk mengadakan acara Lansia Fun Day itu tahun lalu.
Senin lalu menyepakati usulan perubahan sistem pemilihan kepala daerah langsung menjadi tak langsung.
Anthony Davis nggak main malah menang, Bo, kemarin Lakers.
Ketujuh dia. Nggak jelas juga tuh orang anjing makin lama.
Dalam sehari, kurir dapat mengirimkan
Dan akhirnya publik menjadi bosan dan kemudian selepetnya kehilangan sentuhan magisnya gitu kan.
Itu dia jagoannya lah kalau di Brazil gitu.
Yang di mana ISO play segala macam. Nah, gue liat dia di Washington DC ada Bradley Beal. Bradley Beal.
Final Lakers Brooklyn sih seru juga.
biggins tuh gak jelas anjing kadang kadang bagus kadang kadang jelek
Warga negara Indonesia atau warga negara asing pelaku perjalanan internasional yang memasuki wilayah Indonesia.
Gue pengen lihat dia lawan Lakers sih.
Hanya mendapatkan yang besar-besar misalnya dari Australia Post.
Karena kan bisa dikatakan setiap hari jualan.
Itu rasanya saya ikut bangga dan juga terharu di lain pihak.
Tapi sekali lihat field goal percentage-nya, buset kayak lempar lembing, ja.
Terus juga kan senior-seniornya kan, wah gila itu.
Intinya sih sebenarnya dia.
Is really the community engagement. It's for people to be working alongside.
Kalau di tempat kita sih juga mendapat cuti 2 atau 3 hari tergantung kesepakatan masing-masing perusahaan ya.
Iya kan PSG kan. Ini bahas PSG sama basket kan.
Ini luar biasa karena juga tiket di tanggal itu juga sudah ludes terjual.
Richardson emang sih, si Josh Richardson ini emang lebih ke defense dan lumayan juga tuh sama si.
Sudah jarang-jarang, sekarang kita angkat lagi untuk menjadi salah satu budaya kearifan lokal.
Bisa nembak juga kan Bo ya.
Cuman di quarter ketiga pertengahan mereka udah gak main tuh dari situ.
Cuma gue pengen tanya dulu yang lain deh, Vincent, Alex, Edwin dulu deh, Edwin.
Wah, mood kami membaik sejak Oktober gitu.
Mas Nuke yang jadi jagonya.
Kakeknya dulu ya udah lama lah, dari tahun-tahun 20-an mungkin itu udah. Cuma yang kami kan udah generasi-generasi kebelakangan ini kan.
Tapi yang masih kurang sih menurut gue sih tinggal lapangan parkir aja ya si Chen ya.

Ya. Tapi ya dengan catatan timnas elit mudanya sama ini ya, sama Lester sama Brandon ya kemarin. Full team lah benar. Full team. Lu nonton ja? Nonton dong.
Maksudnya baru diresmiin sama Hang Tuah tadi.
Ya bisa inilah, bisa develop game plan dari si Popovic gitu sih.
Soalnya kalau kita lihat beberapa tim ya.
Ke infeksi-infeksi sekunder yang lain.
Di beberapa negara Amerika Utara serta Eropa, tradisi makan ikan untuk peruntungan tahun baru juga dilakukan.
Dia kan kalau nggak salah dia cedera juga ya.
Bahkan kita kadang suka langsung lanjut subuhan terus ya udah melek gitu.
Kalau nggak ada John Wall ya mungkin ya.
Terus dia nyedot dari tanah bawah.
Itu kayaknya di bawah takut ya, Bo, mau naik, Bo, anjing.
Kaku bener anjing mainnya bang. Akhirnya.
Menjadi satu-satunya desainer grafis sebuah usaha koperasi karyawan di Jakarta.
Untuk menyediakan lebih banyak pekerja terampil.
Bukan hanya semata-mata untuk menjaga rumah bagi Tarsius.
Dan kita juga sudah tidak memungut biaya.
Langsung dikasih ke sedih. Covid varian baru. Gue ngeliat.
Dibandingkan jika kita dapatkan di Indonesia tanpa ada riwayat perjalanan ke daerah terjangkit.
Bukan etnis ya, gimana ya?
Top skornya pemain favorit gue sepanjang masa lagi.
Bisa terdapat 70 orang Bawean.
Yang U18 di itu kan di mana?
Dan jangan heran di WA Group Ika Wirya juga.
Zubac kan masih Clippers. Zubac masih di Clippers.
Paket-paket wisata yang ditawarkan lebih kepada mengajak pengunjung.
Oh, ini reclining tapi elektrik gitu ya?
Kayak Curry, Giannis sama si Durant gitu kan.
Gue undang. Oke. Gue kenal Reza.
Sebelum mengantarkan paket kepada pembeli,
Terus si Nikola Vucevic walaupun timnya Orlando.
Sebelum dikemas, tiriskan terlebih dahulu ya.
Waktu awal awal dia datang tuh.
Hingga akhirnya Presiden SBY memutuskan untuk membatalkan undang-undang tersebut.
Kenapa? Eropa sangat concern, Bu.
Kadang-kadang orang kan memang bisa melihat dari.
Nah, terutamanya itu Bu Sony dan Bu Wida.
Nah, untuk menjaga terutamanya adalah rasa sepi itu tadi.
Berharap nanti kondisinya tidak hanya dipastikan kendaraannya saja dalam kondisi prima.
Nyoman Rabik membuat gerabah sejak usia 12 tahun, menurun dari usaha orang tuanya.
Mungkin di next season atau dua season lagi lah.
Kalau lu sekarang for the first time gimana ngerasain?
Selain karena pekerjaannya ringan, hasilnya pun cukup menjanjikan.
Dan gue udah pernah lihat mainnya full.
Mainnya capek-capean pun masih bisa menang loh mereka.
Aturan ini disebutkan dalam Pergub DKI Jakarta nomor 88 tahun 2000.
Tapi lu ada quote gak nih, Ja? Ada.
Ini gue ngomong ngobrol sama si Harry sih, ini juga pemikirannya si Harry.
Kan. Makanya gue mau lihat nih antara dua pemain ini masuk gak Brooklyn Nets ketemu Celtics.
Nih, lu tuh masih jauh buat jadi gue.
Saya akan berbincang dengan Kepala BPBD Sitaro, Joeksen Sagune.
Ada dua kuburan. Mungkin nantinya mau dijadikan.
Asli, gue padahal nungguin disuruh nih.
Sebelum yang North Carolina ya?
Kalau udah telat 2 detik, 2 menit nggak ngetren lagi udah. Itu join the hype, Bo. Akun Aurek ini anjing.
Bacaan Kitab Barzanji berirama khusus dengan iringan tabuhan diker merasuk ke relung kalbu.
Oke, sekarang dari Edwin dulu nih sebagai pakar NBA.
Untuk rumah sakit Telogorejo sendiri, itu kita punya tempat untuk konsultasi yaitu pada
Nggak ada gimana, nggak ada sebab musababnya gitu masa.
Masuklah ke jajaran tiga besar dulu deh.
Gitu. Terus gue tanya kan sama salah satu orang Brazil.
Sedangkan biasanya nih kalau pada perayaan khusus gitu kan makanan pokoknya kan yang banyak kan sumber karbohidratnya kan yang banyak.
Ia mulai curiga saat muncul pemberitahuan bahwa penarikan uang.
Tapi Hornets dengan line up-nya dia lumayan juga loh pemain-pemainnya.
Mengawali petualangan wisata di Morotai, pilihan saya pun jatuh pada snorkeling.
Para menteri keuangan dan gubernur bank sentral anggota G20.
Aduh, kalau Hachimura gue nggak serk sih.
Sekarang udah mulai kontraksinya udah mulai kelihatan.
Yang pertama dulu lah kita bahas James Harden kali ya.
Investor itu dapat masuk.
Iya. Masa kan di
Dia masuk dengan dia masuk dipanggil timnas bisa jadi ajang pembuktian dia sih.
Sebenarnya dari saya sih nggak ada.
Kayaknya nggak.
Hal ini disebabkan karena pihak keluarga menutup-nutupi dan jarang bergaul dengan warga lainnya.
Artinya kemungkinan akan banyak banget nih orang yang mudik di tahun ini.
Di Darwin ya, Win? Di Darwin.
Jambore aja suruh main di IBL.
Kemampuan motoriknya juga akan turun sehingga peluang kecelakaannya atau minimal peluang kesalahannya akan terjadi.
Tapi gue gak mau ngeles sih, cuma gue ngeliatnya juga mainnya terlalu, aduh, terlalu tua ya.
Selama hidup di Indonesia, ia tak bisa berbuat apa-apa karena tak memiliki dokumen resmi.
Eksem akibat telur ini bisa menimbulkan komplikasi infeksi oleh bakteri.
Terus dapet tawaran dari BPJ.
Sok. Chan, lu siapa, Chan?
Atau apa ya, limbah makanan itu.
Gejala ringan ya. Nah, ini kembali ke monkeypox ya.
Tanpa rasa takut itu tidak ada apa pun yang bisa disebut berani.
Pekerja tetap bisa menjalankan pekerjaan sekaligus liburan.
Tempat ini menceritakan tentang sebangsa jamur yang konon menjaga keseimbangan hutan.
Apa gue lagi. Tapi.
Cuman gue untuk saat ini gue megang Curry gue.
Berumur 55 juta tahun yang lalu.
Successful. We want people to get the right support.
Mau ngafe sambil kerja juga bisa.
Mobil nomor 8 udah keduluan sama Hans.
Kevin Durant mungkin di OKC atau di Golden State terus.
Kemudian kalau ada kegiatan yang kira-kira bisa mengumpulkan teman-teman sebayanya.
Mulai dari anak kecil bahkan balita yang sudah bisa makan.
Ya anjing, dia lagi bangke.
Yang head coach baru itu kan dia kan nggak trade Capela. Dia ganti permainan Rockets jadi small.
Namanya pun berubah jadi Masjid Al-Mukhlis.
Yang marah-marah hingga menodongkan airsoft gun.

Terlebih dahulu harus melakukan karantina selama 5 hari.
In their own studies and further research. Informasi yang dikirimkan ke iNaturalist selama BioBlitz.
Terus dia kayak repost gitu, dia post ke story dia, dia bilang.
Ya sesuai gaji pokok ya, sesuai pokok yang kita terima.
Barbecue dan suki harus dibayar terlebih dahulu.
Kecamatan Kapas, Kabupaten Bojonegoro ini.
Selain itu ada juga yang paling unik.
Tuh yang kerennya tuh Suja.
Itu maksudnya kan kayaknya agak berat ya kalau untuk mau dijadiin pemain binaan gitu.
Sebenarnya rada deg-degan kalau kita ngobrol di episode kali ini.
Jadi Diker itu berasal dari zikir sebetulnya, tapi karena bahasa Laweyan maka berubah menjadi Diker.
Butuh banyak. Jadi mungkin ya James Harden juga dalam satu sisi frustasi gitu gak sih? Dia kelihatan banget sih gesturnya anjing.
3. Saya tidur lagi, sekarang saya masih capek banget badan saya tuh.
Sementara sang kurir berusaha merekam saat pembeli.
Habis itu quality time sama teman-teman juga atau orang terdekat.
Apa ya player siapa? Player siapa?
Sehingga kehidupan daripada para lansia diharapkan untuk cerah pada masa depannya.
Kalau lele goreng crispy ini.
Oh, di ini mah pengantar ya, pengantar ilmu komunikasi gitu ya.
Guna meredam scaring effect tersebut.
Yang juga digadangkan di seluruh dunia ini bisa tercapai.

Ini pasal yang sebenarnya.
Jadi nggak seenaknya gitu loh.
Timnya kurang all around aja buat dia buat bisa maju.
Kan Denver masih terseok seok juga nih di West ya.
Anjing, fake banget mulut lu.
Jadi dua menu ini yang saya pesan karena ini menu andalan di Kampung Galeri.
Istilahnya dia dapat supporting system yang apa ya?
Berarti dua kali ya.
Dimainin sama website judi anjing.
Berkontribusi terhadap lebih dari separuh pertumbuhan PDB negara tersebut.

Jadi ada 7 bacaan di dalam kitab Berzanji yang kita gunakan.
Bagaimana kita menghormati orang tua.
Seksual. Karena LeBron ditaruh paling nomor 1, Bo.
Tim yang bisa ngatur gameplay dengan baik gitu. Gua rasa Simmons lebih baik ya, apalagi juga secara
Moral yang ekstrim jika tidak ditangani.
Ya ibaratnya kayak bola panas dilemparkan ke tim-tim gitu. Harusnya.
Dan sekarang kan ya memang sih.
Pil pahit pernah ditelan Budi saat Pusat Konservasi Penyu dan Pelatihan Menyelam.
Ada juga itu tentang penyerangan harkat dan martabat presiden dan wakil presiden.
Untuk pasal penghinaan presiden misalnya yang.
Jadi hutan yang masih lestari di Gunung Tajam.
Satu ini populer di Jawa Timur, salah satunya di
gue nih kemarin dengerin podcast lu mau ngomong apa
Dalam suatu penentuan perkara terutama pasal.
Bentar, bentar, bentar, bentar. Ini kenapa jadi Huston ya?
Kita buang dulu airnya.
Namun ada baiknya Anda tetap menerapkan protokol kesehatan.
Lebih kayak John Wall yang kayak berapi-api gitu ya.
Menyuwir daging ayamnya jangan terlalu kecil.
Kalau memang dia tidak mau ke opsi,
Kelurahan Pasar Baru, Kecamatan Dinding Kota.
Udah ditentukan, jadi itulah nambahnya.
Tradisi Long Bumbung yang diangkat dari permainan tradisional ini sekaligus menjadi penanda akan masuknya bulan Ramadan.
And I'm sure that we'll hear a lot tonight from.
Kalau kemarin di window 2 kita sempat wawancarai salah satu pemain debutan di tim nasional.
Nggak sama sekali sih.
Ya biasa lah kalau di Indonesia awal tahun itu emang selalu begitu ya kayaknya.
Dan itu menurut saya yang membuat sentimen positif Cak Imin cukup besar di media sosial.
Terus lu kan dari kelas 2 itu abis di tahun coach itu kan ada setahun lagi ya.
Pasti sih dengerin sih.
Sebenarnya kalau dari persiapan sih gak struggle ya.
Kayaknya malah rekor terbaik di NBA sekarang season ini ya.
Tapi ya kayak terpaksa gitu sih kelihatan bener kata Abu maksud gua. Iya, gesturnya.
Tiap minggu. Padahal tiap minggu kayaknya konten kita itu-itu doang anjing. Emang ada bahas apa lagi kita anjing? Nggak ada sih. Kemarin.
Bermain tanpa LeBron James dan Anthony Davis.
Apakah ini juga diduga kuat akan membatasi hak-hak para jurnalis, Mbak?
Beberapa kegiatan yang ada di masjid ini itu ada kami lakukan sini.
Tapi kita seperti biasa kita akan mendengarkan satu.
Lantas anak-anaknya itu tidak mendapat.
Weekend bisa jalan-jalan, saat break kerja juga bisa leyeh-leyehan.
Maksudnya untuk level playoff kayaknya dia kurang dah Plumlee.
Bu Iha, untuk kainnya ini bebas atau bagaimana?
Cuma model gede doang main di guard doang udah.
Lalu melihat di dua pemain asing ini gimana?
Pasti lanjut, iya, Pak, toh. Oh, saya begitu.
Namun sayangnya kan kemudian substansi-substansi itu jadi latar belakang saja dari kemudian gimmick-gimmick dan gestur-gestur yang kemudian lebih banyak dibahas oleh kita di media maupun sosial media gitu.
terus ya mungkin sandi bisa lebih support
Bagus. Bagus aja selama lu optimis, kita juga optimis lah sama lu.
Saya akan ke Bu Mas Dalina.
Untuk memilitarisasikan kecerdasan buatan.
Tapi lu tahu gak sih pada si Irving katanya bakal di trade? Tahu gak? Ah, sumpah. Oh, belum dengar gue, Bu. Kenapa di trade?
Tak heran pemerintah bahkan menaruh perhatian lebih kepada UMKM karena memiliki daya tahan terbaik dalam menghadapi krisis.
Itu kalau seger namanya lobak putih. Terus
Lu sekarang berarti ini apa di karantina di mes atau gimana nih?
Kayaknya agak susah juga maksudnya untuk istilahnya walaupun si Beal lebih lama di Wizard kayaknya sih tetap yang ngelit ya tetap ujung-ujungnya Westbrook juga.
Houston Rockets pun bagus juga ya.
Tapi sayur pecelnya sendiri tidak ada di menunya.
Dulu dihajar semua ya San ya?
Sebuah bangunan rumah joglo tak pernah sepi pengunjung.
Yang nyari di eBay memang.
Jauh, jauh. Emang beda target, Bo. Tujuannya beda. Kita mah analisis samping jalan, tepi jalan. Makanya kita.
Ke dalamnya kita seakan berada di dunia imajinasi dan fantasi yang warna-warni.
Sejumlah sentimen pun menanti pada pekan ini.
Atau enggak di PicsArt sih kayaknya tuh.
Itu kan yang tiap minggu gue tanya, Win.
Tapi belum bisa kita make sure apakah ini akan menjadi sinyal yang positif di minggu ini lagi.
Nggak main ya. Nggak main ya? Ketutup sama Hasan kali, ketutup sama Hasan. Hasan udah di trade, bro. Jauh banget nih.
Tapi kemarin tuh gue belum ngeliat Pringgo main full ya.
Terus Juan digantiin Sandi.
Yang Kobe terakhir-terakhir lah udah mau pensiun kan gila tuh mainnya. Main sendiri terus tuh dia tuh. Ya kan? Iya.
Berarti si yang dicoret siapa aja, Bu?
Dan ini bisa pengaruh nanti ke equity kita.
Ya, gue udah pernah bilang kan.
Ya dari season lalu kan yang waktu di bubble udah gila, Bo.
Walaupun Mas Gibran diperbincangkan lebih banyak di media sosial.
Oke, kita ngobrol-ngobrol sedikit Chan tentang inilah.
Kalau IBL emang merasa emang kompetisinya butuh ada persaingan.
Punya kan. Ya kan Betul. Improve bener loh itu anjing Christian Wood. Makanya kalau lu ngelihat gaya
Daging-daging ini laku terjual hanya dalam kurun waktu 4 jam saja.
Tetapi kalau untuk monkeypox, maka kontak erat itu harus.
Terus kalau misalnya Jamar.
Gejala COVID-19 maka akan dirujuk ke fasilitas kesehatan terdekat.
Biasanya kan pinggirnya tuh dia lebih cepat panas duluan ya Pak.
Nah, ini kalau si Harden sama si Kyrie main bareng.
Tersangka mengkonsumsi konten negatif di internet tentang jual beli organ tubuh.
Lebih dari 90 ribu diberikan pada kuartal terakhir.
Dari warga Padang Lauk, Fauzia Nasru. Oh, ini namanya.
Dan mendukung investasi untuk meningkatkan produktivitas.
Lantas, apakah data pertumbuhan ekonomi ini akan menjadi penggerak IHSG?
Walaupun ya masih bisa naik ke atas cuma.
Ya, yang pertama dan utama penyebaran ini adalah melalui kontak fisik, kontak erat ya kepada pasien.
Di ini sih, nggak ada yang di luar.
Tiba-tiba aja udah dikirim lagi ke DPR.
Mari kita ikuti bersama wawancara berikut.
Yang dibilang kurang kerja sama sama timnya juga enggak juga sih, cuman lebih individualis aja.
Habis bepergian dari tiga negara di Eropa ya selama 12.
Kalau sekarang mungkin 5 on 5 dulu sih.
Point itu gila semua anjing. Jadi.
Kalau COD zaman sekarang itu.
Yang sudah mulai beroperasi sejak 28 Agustus lalu.
Pasal penghinaan presiden, pasal penghinaan lembaga tinggi negara.
Ini adalah bukti hidup yang masih tersisa.
Lu Dilihat-lihat udah gak jadi prioritas ya Tebas ini.
Udah tau lah basket itu apa gitu.
Para pelanggan perlahan berdatangan.
Dan juga saya perlu klarifikasi untuk Gibran juga tidak ada utang oleh kedua pihak tersebut.
Ya ladder doang kayaknya, ladder apa.
Dan resiko perubahan lingkungan juga membuat resiko virus polio ini kembali ada.
jadi tidak hanya mobil kita fokusnya begitu mas ibrahim dan mbak mai
Ini juga bagian pengalaman dari kita semua, Mbak.
Dari dua trade sih kalau menurut gue lebih ke DC sih yang menang.
Waktu muncul 14 pasal kontroversial itu.
Penyiksaan terhadap orang tua, lansia.
Men. Mau trade siapa lagi? Misal Ben Simmons satu, satu lagi pasti ya Tahu kasih.
Indonesia sebagai negara kepulauan menjanjikan panorama bahari yang indah.
Nggak tahu kalau dalamnya berantem kan.
Para anak muda yang tergabung dalam HM Engineering ini.
Udah menang apa enggak dia? Itu diajak-ajak sama Chris Paul. Ya, cuma kalau menurut gue sih akan ada.
Kalau lompat. Jadi lu lebih keren, lebih bisa membaca dibanding Paul George ya?
LRT dari Bekasi tujuan Dukuh Atas tiba pukul 6 lewat 35 menit.
Lu udah lihat beberapa scrimmage game belum?
Alek nih. Pembajingan minggu depan, minggu lagi dah.
Ada Goto, Bukalapak, Wir Asia, dan juga Emtek, dan lainnya.
Kita juga ada di.
sekarang ada bedi harus mengurus ini dan itu juga harus masih kegembiraan
Protein di dalam telur dapat berperan penting dalam pertumbuhan dan perbaikan jaringan tubuh.
Kayak si Kobe gitu kan ada.
Di mana teksturnya itu fluffy ya.
Ada dikasih wejangan-wejangan kah sama Samuel Devin buat.
Di mana sang lansia tersebut masih mobile.
Soalnya mau cara mainnya gimana kalau misalnya mentok pun.
Kita lihat cepat mana pakai sepeda sama LRT.
Total harta kekayaan dari seorang Gibran ternyata 25,5 miliar rupiah.
Sementara jumlah kamar mandinya hanya satu atau dua.

Sebenarnya kasihan ya anjing, sebenarnya orang capek-capek berjuang masuk peringkat 8 playoff ketemunya peringkat 1.
Maka apa yang harus kita lakukan ke depan?
Langkah pertama adalah mengatasi masalah realokasi tenaga kerja.
Dengan keringanan tagihan energi dan perubahan pada pemotongan pajak tahap ketiga.
Apakah ini kemudian harus sama model-model penjaringan siapa saja yang sudah kontak erat dengan pasien positif, Bu Mas Dalina?
Jalan setengah game juga sih, Bo.
Atau berminyak dia udah dikemas, dia bakal melempem dan nggak crunchy.
Mungkin di klub-klub lain mungkin nanti Bu.
On five dulu pertama itu 2015 Siaba.
Size juga Simmons juga lebih gede. Lengkap lah sebenarnya Simmons tuh, cuman masih.
Agak kurang menurut gue karena di bawahnya itu ada si Ronnie Mosar, terus ada si siapa lagi ya? Roni. Iya kira.
Lu jam 8 kok masih terang gitu sih anjing? Ya memang ntar jam 10 gelapnya. Anjing aneh bener 2 jam bisa gelap banget tuh. Ini sekarang.
Langsung aja Banyak tips-tips hidup lah ya, yo ya.
Tapi juga sebagai strategi melawan laku penambang yang merusak lingkungan.
Menurut Nur Islam, ia telah tinggal di Indonesia sejak tahun 2000.
Benar, benar, benar. Tapi mungkin salah satunya dari ini kali ya, dari coach lu juga gue melihat dia.
Kalau nggak salah skor akhirnya 75-70 ya?
Gila nyuri ke situ mau nangis anjing yang punya.
Beberapa game ini step up banget soalnya.
Ya udah, Ja, kalau lu dikasih pilihan nih.
Ini dong.
Eh, mana anjing kagak ada main apa-apa, siapa gitu namanya gue lupa.
Jadi sawit, jadi tambang, jadi pemukiman, jadi kebun.
Yang pertama ada Wuling Air EV, ini kisaran harganya berkisar antara 280 juta rupiah.
Ada jauh sih dari rumah saya.
Oke, kayaknya kita langsung masuk aja kayak ke topik pertama nih.
Kalau di negeri ginseng Korea, sup tteokguk yang dipercaya membawa berkah.
Antrian kendaraan sepanjang lebih dari 10 km berasal dari exit tol Merak dan jalur arteri Jalan Raya Merak.
Kata Michael Jordan, kata Dwi Yosef beda. Iya, kata Michael Jordan.
Dulu Lonzo timnya siapa pas dia pertama masuk? Kyle Kuzma, siapa lagi?
Hingga sirkuit Formula E di Jakarta.
Ayah dari Gibran Rakabuming Raka.
gaya transfernya bagus ya ada bogdan bogdanovic ada yonondo
Wah, gue pengen liat dia dunk contest sih.
Adaptasi lu pertama langsung tune in atau gimana?
Baru sign kontrak lagi loh dia loh sama Lakers loh.
Gibran akhirnya ini diusung.
Tapi ke depannya otomatis ya, seperti yang saya katakan tadi.
Disewa sih bang, sewanya yang mahal.
Ngapain kita capein diri voting voting.
Tentang penipuan dan penggelapan pre-order iPhone.
Dan berbeda jenis dengan Tarsius yang ada di Sulawesi.
Menurut saya soundbite soundbite itu jadi strateginya Cak Imin.
Kira-kira cincinnya bakal diakuin gak nih?
Cuma masuk Chris Paul nggak banyak perubahan ya.
Lalu gaya komunikasi siapa yang kemudian mampu meraih simpati publik?
Menurut gue dia patut diperhitungkan sih KD, setuju gue.
Khususnya dengan memanfaatkan apa yang ada pada alam.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Gak bisa compete sama yang muda muda gitu secara defense ya.
Itu Adi Surya kalau nggak salah 50 poin apa kalau nggak salah.
Kenapa? Ini. Kenapa? Kenapa? Kenapa? Kenapa? Karena John Wall dia nggak main, dia udah cedera berapa musim? 2 musim ya?
Prioritas kan balik lagi.
Gue jadi Santai dong. Oh, gue nggak mau datang ah minggu ini, lagi capek. Oh ya udah nggak usah datang gitu anjing. Kalau main di Griffiths mah nggak apa-apa ya Win ya. Oi. Ngehe anjing.
Hampir banyak pemain Tauran Prince gitu kan.
Dari umur 30 sampai 36 dia.
Orang mau masuk ke ruangannya sampai 4.30 gitu.
Nggak bisa ngejaga mobil yang lagi diparkir yang nggak gerak maksudnya.
Of the future that help us solve the climate.
Hampir di setengah perjalanan lah ya.
Untuk memastikan, beberapa pertanyaan disampaikan petugas kepada keluarga korban, terutama ayah korban.
Setelah dia kalah, karena kan expect-nya kan odds-nya kan cukup gede tuh Clippers untuk menang di playoff yang tahun lalu tuh.
Kini Budi menginisiasi gerakan Fight for Dignity.
Itu bisa terjadi karena mungkin perubahan hormon.
Jika dihitung-hitung, nominal pengeluaran seluruh warga di dusun ini.
Ya kebukti juga dia MVP Finals kan, Win. Tapi dia join.
Jika ini ada dari korban yang juga mendengarkan atau mengikuti wawancara ini.
Atau siapa emang ada, oh lumayan nih gitu.
Gue baca di beberapa akun kayak di NBA Info ID, terus yang Authentics gitu ya, di komennya tuh banyak yang komen gini.
Tapi Bol Bol emang as a center ya?
Tapi gue bingung ya, itu berdua kenapa bisa gaya mainnya hampir sama ya?
Oleh karena itu, saya sarankan paling tidak seminggu atau 10 hari atau 2 minggu.
Ceng, eh Ceng lagi. Win.
Gue ngeliat pemain mudanya Spurs juga bisa ini sih, maksudnya berani lah istilahnya walaupun dia melawan.
Kali ini Bapak datang karena apa? Apakah menyambut Maulid Nabi atau apa hal lainnya?
Fasilitas kesehatan untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Waktunya kita membuat hidangan utama untuk berjualan hari ini, bubur.
Harus cari big man sih, big man yang kayak si Andrew Bogut pas di Australia itu dia mantep banget tuh yang dia ngalahin.
Ini Sungai Lenggang, yang itu dia Sungai Purba.
Oh, STPI.
Ya udahlah, nggak usah lama-lama, kita sambut Caniago.
Melampaui jumlah sebelum pandemi.
Nah ini gue pengen tahu nih, buat lu pada nih yang mungkin nama baru nih, kita debatin nama baru lah ya.
Bisa dilihat di belakang saya banyak sekali barang-barang lawas yang bisa jadi koleksi Anda sekarang.
Tenaga kesehatan lain bidan di sini.
Data ABS saat ini mencatat lebih dari 82 ribu kedatangan di bulan Januari.
Lu di 55 juga boleh dibilang juga udah dapet penghargaan lah, dapet gelar juara segala gitu.
Emang kayak cinta gue pas kuliah kan buta tuh. Ya, Ya enggak, lu suka.
Ya mungkin Curry lebih agak nyaman lah ada si Draymond kan.
Baik, Pak Jupri, tadi kita di pertengahan gitu membahas soal kepadatan, kemacetan, terus kemudian.
Aduh, ternyata beneran macet, Dek.
Untuk season ini harus kecewa lagi kalinya. Kayaknya.
Dan ada dua negara sudah mencoba.
Maka sepeda jadi pilihan saya untuk berangkat ke kantor kali ini.
Mungkin dia jadinya ke G League kali, gak tau gue. Mainnya.
Di ikut ikutan lah istilahnya gitu untuk.
Kemudian di sini ada Gibran Rakabuming Raka.
Masih kelas 1 SMA itu mereka waktu itu.
Di bagian atasnya sudah tertera nama keluarga mereka.
Ya sekitar segitu kali ya, 7 feet segitu.
Pelibatan peran aktif masyarakat.
Oh, dulu. Ya udah. Terima kasih semua yang udah dengerin ya. Sampai ketemu minggu depan. Bye. Kita obrolin yang lain lah.
NBA kan peralihan cara mainnya juga Curry mempengaruhi banget ya.
Menyajikan aneka kue bulan.
Ternyata lu nungguin itu dari tadi.
Suka lo Next, Ceng. Next.
Setelah selesai sekolah, kemudian kembali ke tanah air membangun bisnis cateringnya.
Tapi ini kira-kira ini belum ada kesadaran.
Mainnya gitu-gitu terus anjing.
Kayak si Sabda sama si Surya itu mungkin terlalu dipaksakan lah main lima lah kalau menurut gua.
Itu di awal November itu.
Tapi dia jujur ja, itu harus diterima.
Jadi kita akan membaginya berdasarkan.
Itu mereka kayaknya menarik untuk dilihat.
Yang pertama tentu seluruh kontak erat.
Kenapa kalah? Gara-gara dia nggak ada closer di tim dia.
Selama 3 bulan tetap berhak mendapatkan upah, Mbak, seperti itu.
David Edmonds, salah satu pengelola BioBlitz di kawasan Walpole.
Cleveland Cavaliers nya dong dengan.
Atau non makanan tersebut.
Lebih dari 1 kilo, 1,3 kalau nggak salah.
KUHP ini tidak jadi disahkan.
Juga kita lihat dari berbagai sentimen, terutama dari devisa hasil ekspor yang bulan ini mestinya akan running jalan.
Tapi emang Brooklyn udah jadi duluan baru datang mereka sih.
Jadi Katadata Green itu.
Namun Australia adalah negara yang luas.
Makanan yang paling sering disebut membawa keberuntungan adalah mie, terutama bagi negeri Cina dan beberapa negara Asia.
Reminder di WA group untuk besok kita ini ya, kita kerja meeting pagi ya.
Artinya bagaimana kita harus atau pemerintah harus bisa mengkampanyekan bahwa semua orang tua wajib memberikan vaksin polio kepada anaknya.
Cuma panggilan aja sih waktu itu. Iya, iya, iya, iya.
Di tempat ini dipercaya dilintasi sungai purba yang memiliki kedalaman hingga 12 meter. Lebih seru sih experience-nya.
Nah, otomatis ini akan membuat cost of fund-nya semakin besar.
Nggak main ya di NBA ya? Iya. Iya kan? Jatuh dari tangga. Nah, berarti.
Iya, kemarin kalau gue liat PJ juga ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Baik lagi bersama kita berempat.
Halo kakak semua yang ada di sana.
Itu kalau di Indonesia misalnya.
Dia nge-shoot anjing. Iya pastilah. Kan itu yang lawan Spurs yang si Aldridge sama Dejounte lompat dua-duanya tuh.
Tapi akhirnya cara itu akan diperhatikan gitu kan, akan diperhatikan oleh pemilih.
Namun setelah ditenangkan, massa pun membubarkan diri.
Jadi kayak pemain-pemain yang seperti itu.
Agar kemudian angka penyebaran COVID-19 di musim Lebaran nanti bisa ditekan.
Nah itu kurangnya NBA itu, Bo.
Karena perkembangan situasi erupsi dari Gunung Ruang.
Iya. Giannis, dia ngomongnya Giannis.
Dan sejauh ini para ahli mengatakan bahwa gejala yang muncul
Salah satu isu yang kemudian kita sudah sadari sejak awal.
Yang disebut dengan Senior Fun Day ini.
Waktu zamanku SMP. Ya, Jadi ikut ininya doang di sekolahnya doang. sekolah. Iya. Hmm. Tapi pas lu SMP udah.
Dan ternyata terbukti hari kemarin kita sudah ada yang positif.
Karena divisi merah sama divisi putih.
Buat si Lakers gimana nih, Win? Kalau menurut
Gue tuh gak ngeliat si James Harden hatinya ada di Rockets loh pas dia main.
Ya, udah males. Nah, terus dia kalau menurut ini riset gue, dia tuh cari cara. Ini gimana caranya?
Dalam menyambut perayaan peringatan kelahiran Nabi Muhammad.
Jadi memang dia dianggap harapan lah.
Kecamatan Tenjolaya, Kabupaten Bogor.
Waduh, mulai sensitif nih. Saya sih skip deh. Coba tanya teman saya yang di bawah tuh.
Arisan, pertemuan piknik, pokoknya hal-hal yang biasanya dilakukan umum.
Enggak, kalau misalnya nggak ada Harden juga 60 60 40 lah.
Kalau nggak lolos lagi sih musim depan feeling gue Marita.
Sebenarnya kita menarik omongan kita ya kayaknya.
Betul. Nah, Pak, ini kan kalau kita lihat di tahun ini kemudian ada pelonggaran.
Kalau Kawhi Leonard itu harus banyak-banyak ini yoga sama Harry Maguire, terlalu kaku anjing.
Setiap tahunnya ganti-ganti finalnya, Kak.
Iya, maksud gue itu bisa jadi perdebatan juga.
Tentu pro kontra ini sontak terjadi karena isu politik dinasti kemudian semakin mengental.
Ada di Hachi Grill apa gimana tuh?
Ada siapa Kawhi Leonard, Paul George gitu di antara yang lain ya.
Wah, saya kurang tahu tuh, belum lihat KTP-nya ya saya.
Tadi Lamelo putback siapa tuh kemarin? Oh iya.
Udah lah, Bo, kasih Bo Jakob Poeltl ke dia.
Makanya bakal jadi penasaran banget sih sama performnya Arigi nanti di Pelita Jaya.
Saat ini kita telah tiba di salah satu spot terbaik snorkeling yang ada di Morotai.
Dia di game lawan Clippers sebelumnya kan.
Udah peringkat 1, terus di peringkat 1.
Dan Wiggins menurut gue juga bagus jaga Leonard.
Di Jakarta sendiri, vaskes yang melayani vaksin dan serum gratis ada di rumah sakit.
Persatuan Bawean Singapura menjadi bagian yang tak terpisahkan dari Bawean.
Karena kalau langsung kan bisa tahu kualitas barang.
Cuma jago di bubble doang kemarin, Ceng.
Atau ada pengaruh faktor baju putih.
Nggak yang ngebut-ngebut gitu kan, yang simple.
Rabu pagi matahari belum terbit di Bekasi.
Nah, sekarang bagi kita masyarakat.
Makin banyaknya barang yang dikoleksi, Ivan lalu memanfaatkan garasi rumah orang tuanya untuk dijadikan galeri sekaligus warung makan.
Kalau Kelly Oubre nggak nembak sama sekali nih season ini.
Lu lahir langsung divaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dia ke bangku.
Lempar lagi ke wing. Ke
Gitu ya. Oh, punya poin tambahan lah.
Hasilnya menunjukkan kekuatan hubungan antara masjid.
Di sini sambal dabu-dabunya, tak ada lawan deh.
Harapannya, masyarakat tak lagi menganggap Tarsius sebagai monyet hantu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Tapi dia nggak datang tuh di dua event itu kan.
Kalau kita bicara soal agar menghindari kelelahan, dalam perjalanan panjang begitu, bagaimana pembagian waktu yang tepat untuk beristirahat?
Karena festivalnya kan juga tanggal 2 kan itu?
Baik, karena memang erupsi masih terus terjadi.
Terus harapan gitu kan.
Ratusan kerbau tersebut lantas disembelih serempak oleh pemilik kerbau dan panitia bantai adat, mulai Rabu dini hari sebelum sholat subuh.
Terus dia berpadu sama saus asam manis, jadi ada rasa asamnya, ada manisnya.
Abastok harus duluan dong.
Di grup WhatsApp sebenarnya.
Apa namanya, lebih kepada nyamannya di dalam mobil, bisa mau ngambil apa pun tinggal di kulkas.
Dia punya target sendiri nggak sih untuk BPJ?
Moncer langsung terpilih sebagai wali kota Medan.
Justru sebenarnya harusnya tidak ada hal yang signifikan.
Kayaknya kurang tidur deh.
Yang ada di satu wilayah tertentu.
Main di kandang berapa kali nggak pernah kalah juga.
Ibl nya baru ngasih approve nya.
Tuh?
Kenapa jadi rubah sistem playoff aja?
Soalnya waktu kalau misalnya si KD datang ke Golden State.
Iya, ini pasti nanti semakin siang ini prediksinya akan makin ramai gitu Mevri ya.
Tapi juga meniadakan resiko kecelakaan.
Udah serius nih, udah yuk apa.
Sementara di Jawa Tengah, 50 peserta yang merupakan perwakilan pengurus masjid dan musola di Karanganyar.
Dia aja cita aja gak tau anjing pasti.
Ya udahlah, udah obrolan kita sampai segitu aja. Mungkin Ja, biasa Ja.
Di atas 15% yang diumumkan pada bulan September lalu.
Ini request customer-nya seperti ini. Ini untuk mijit Om sebenarnya. Jadi ada dia punya tukang pijit pribadi. Jadi untuk mijit Om.
Diduga orang tua korban mengikuti aliran tertentu yang meyakini korban yang meninggal akan hidup kembali melalui beberapa ritual tertentu.
Soalnya kalau kita lihat jadwalnya Spurs di Januari, gue udah sempat bilang tadi.
Sehat selalu buat kita semua, Mbak Tiffany.
Kalau Stephen Curry kayaknya kalau ngeliat tadi mainnya lawan Brooklyn kayak gitu sih.
Ada Sandi Ibrahim. Menurut lu bertiga gimana nih? Good pick kah atau gimana?
Bahkan inisiasi untuk melakukan vaksinasi itu harus tumbuh dari kesadaran masyarakat.
Tidak dilontarkan oleh satu.
Karena itu, berbagai sirkuit yang ada di tanah air bisa ditampilkan.
Di tahun 2022, baru ada 300 ribu wisatawan yang datang ke Belitung.
Berdasarkan pekerja yang diwawancarai Detikcom,
Giannis tuh baru 26 tahun cuy.
Gestur-gestur kemarin sebenarnya.
Berapa jumlah warga yang harus mengevakuasi diri?
Itu kalau soal di buzzer kayaknya gara-gara Paul George deh, Ceng.
Ya, gue juga mikirnya ke Steve Nash yang pasti bakal beban banget kayak anjing ini kalau tiga.
Jadi kayak bukan Dame lagi anjing, jadi kayak udah timnya CJ McCollum anjing, gila gila bener tuh orang. Iya.
Kurang hype. Menang aja kemarin lawan yang LaMelo Ball itu.
Hingga membentuk pondok atau semacam rumah untuk menampung banyaknya perantau dari Bawean.
Soalnya udah terindikasi polio.
Ayam macam ini orang berapa lama dapat umurnya.
KD. Anthony Davis.
Dan kita perpanjang status darurat yang ada di
Kayaknya dia suka dengerin omongan netizen juga kali ya.
Jadi yang kayak kemarin yang material batuan itu kurang lebih ukurannya 2 sampai 4 cm kurang lebih.
Udah mulai main basket terus.
Ya nggak apple to apple juga sih kalau menurut gue ya. Soalnya kan kalau Kobe dari 2010 dia nggak masuk playoff aja dia di Lakers terus.
Roosternya kemarin. Big man-nya kalau nggak salah Win ya. Katanya nembaknya ngangkang mulu katanya.
ISO. ISO, ISO, ISO, sama satu lagi Harden kasih lob ke DeAndre Jordan anjing. Udah kebaca anjing. Gue ngeliat juga gitu sih. Udah kayak gitu sih udah. Tapi buat
Makanya udahlah, jangan, jangan, jangan. Jadi kita bakal tetap setia nemenin kalian di Spotify nih, oke?
Entah itu bawa mainan, entah itu bawa menggambar, atau kita bercerita, atau kita nyanyi.
Kalau ini menjadi bagian dari.
Soalnya jarang dibahas gak sih?
Terus yang kedua, delik aduannya itu menggunakan tertulis lah.
Gitu. Kalau Bali terlalu banyak rookie ya. Kayaknya menurut gue sangat cukup susah lah kalau musim ini.
Dan sebelumnya tentunya Anda juga menyebutkan big cap perbankan dan juga sektor teknologi ini menjadi penopang IHSG pekan lalu.
Saya rasa itu bagus sekali selama mereka masih bisa membaca di WA group ya.
Bola-bola kosong lah dari ball movementnya.
Nggak bisa jaga keseimbangan di jalan-jalan berlubang, kita pelan-pelan saja.
Pokoknya ganti-gantian tuh finalnya.
Di tahun lalu kita datang, tahun ini kita datang lagi, udah beda keadaannya.
Jadi ini kebetulan ini yang kami pakai sekarang.
Terlihat butiran ketan merekat antara satu dengan
Saya lebih ke internal dan juga eksternal, termasuk investor dan pembiayaan perusahaan.
Itu bukan berarti saya lebih muda dari mereka.
Kenapa terjadi seperti ini? Karena memang di hadapan saya saat ini ada lampu lalu lintas, di mana saat ini meskipun kondisi lampu lalu lintasnya menunjukkan tanda berkedip, kuning berkedip.
Salah satunya di Kota Denpasar.
Kamu ada informasi rumah kamu kecurian.
Semoga Mark Cuban bisa dengerin podcast ini lah ya.
Ganti peran, ganti peran. Jadi bener, bener tukar jiwa lo. Enggak, kalau gua lihat sebenarnya kan kita kalau ngomongin timnas elit muda.
Sejak 8 bulan terakhir, wanita 37 tahun ini membuat sabun organik.
Unsur daripada yadnya itu salah satunya terbuat dari bahan alami.
Mau ngelucu Wiseman James ini yang.
Kemudian ini kalau boleh saya asumsikan adalah hadrah kuno.
Tapi Lamelo kurang.
Makan-makan lebih penting sekarang, Lek, menurut lu ya?
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Rizal Patria menilai pasar swalayan dan pusat belanja
Dan bisa dinikmati untuk 4 hingga 5 orang.
Tapi salah satu yang menarik kemarin.
Baginya, melestarikan Tarsius bukan hanya menjaga primata purba warisan alam bumi Belitung.
Calon Presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo juga merasa cukup puas dengan penyelenggaraan debat perdana pada Selasa malam.
Terus gue tanya masalah satu ininya, orang Brazil.
Jumlah pelajar internasional meningkat menjadi lebih dari 640 ribu pada tahun lalu.
Sebagai penengah, kemudian sebagai ide-ide atau gagasan-gagasan yang bisa menengahi konflik antara dua kandidat yang lain.
Fasilitas ini mengalahkan rekor toilet terbanyak sebelumnya di SPBU Tegal yang berjumlah 107 toilet.
Cuman si Montrez lebih bisa nembak medium.
Cukup signifikan juga gitu kayaknya. Dia kalau nggak salah.
Makin ke sini kayaknya nggak kaget juga kalau misalnya nanti bakal MVP.
Dia tidak mau tahu istilahnya ada apa enggak dihantam.
Saya yakin Eka Wirya pun juga sudah incorporated.
Jadi itu perkembangan terakhir untuk Gunung Ruang.
Takutnya teman-teman Tebas.
Dijadiin satu waktu. Jadi lama kan. Sekali sholat 2 jam. Lu kayak pada tahu sholat.
Pihak Bank Jateng Cabang Klaten menindaklanjuti laporan soal hilangnya dana para nasabah.
Clippers kan gue follow hampir semua tim NBA ya.
Nanti bakal apakah NBA bakal.
Sebaiknya seseorang tetap menyesuaikan kegiatan mereka selama berlibur agar liburan yang sejatinya berfungsi menyegarkan kembali tubuh dan pikiran tidak menyebabkan lelah berlebih dan bisa berdampak pada kurangnya motivasi untuk kembali bekerja.
Orang pada ngakuin kok dia jago kan walaupun timnya overpower.
Bisa semua bisa jaga kondisi, bisa dapat hasil yang maksimalnya nanti di Doha. Amin. Semoga aman-aman, sehat-sehat.
Oke. Jadi tua ya Chen ya kita ya.
Iya sih, ya juga sih impactnya emang gila banget sih itu orang.
Banyak banget nih fansnya Durant nih. Kata gue kayak,
Kayak lebih ada touch-nya gitu loh.
Dikaitkan dengan indeks harga konsumen atau indeks harga upah.
Lu 7.3, lu bisa nembak 3 point.
Pemerintah sebenarnya sudah memiliki program yang berbasis masyarakat.
Sepulang dari masjid, Mufliha bersama keluarganya langsung membuka berkat yang didapat.
Gue kepikiran antara Bali atau.
Termasuk gurun yang luas, hutan hujan tropis.
Brooklyn Nets kayaknya cukup struggle juga.
Untuk menyediakan yaitu rumah-rumah lansia.
Lebih cepat boleh dibeli. Kalau si Curry itu masih ada.
Ali Jaber kan baru meninggal kemarin.
Bulan Ramadan merupakan waktu yang amat baik untuk
Sebagai pusat kota di Pulau Dewata, Bali, Kota Denpasar memiliki beragam kekayaan budaya yang tetap dilestarikan.
Gue baru merhatiin foto-fotonya itu gak ada. Ini fotonya foto lu, Bu.
Niatnya dia jago banget, Cok. Sumpah, dia cepet banget. Dia cepet banget.
Nah, ini kita bicara soal mudik, selain karena ditunggu, karena 2 tahun kemarin nggak bisa, ini kan memang adalah sebuah tradisi yang seakan-akan nempel banget dengan yang namanya Lebaran gitu loh.
Yakin sih dia pasti bakal bisa. Cuman dengan tim Wizard yang kayak ada Bradley Beal, ada Davis.
Untuk itu, orang tua juga harus tetap tenang dan mengontrol emosi saat melakukan mudik bersama balita.
Timnya kan cukup ini juga solid juga ya.
Lingkungan masyarakat itu sendiri atau community based.
Lebih ke balik ke soal cara berpikir.
Cita rasa yang lezat dan bentuknya yang unik pun membuat setiap orang yang melihatnya penasaran ingin mencicipi.
Tumpeng sering kali disajikan saat momen syukuran.
Jadi ini akan membuat Anda lebih efisien, Anda tidak cemas, tidak membuang waktu antri kendaraan terlalu panjang.
Karena akhirnya tadi jalan-jalan raya akan dipenuhi atau overload, over capacity daripada over volume.
Nah, ini yang ditakutkan adalah kalau sampai resesi maka pertumbuhan mereka akan melambat.
Seperti yang di psikolog-psikolog itu ya. Biasanya.
Tentunya teknisnya siapa yang bisa melaporkan.
Benar si Dejounte Murray, Bo.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 27 Tahun 2012.
Jadi takut takutnya tahun depan kalau misalnya dia tiap game kayak gitu menang terus, tiba tiba nggak dibolehin sama satu stadion, tiba tiba dia suwe.
Lagi podcast, lu malah main Dota. Gua kan
Tourists and really help the economy through tourism as well.
Ya final lawan Lakers kalah lah itu.
Ya, mudah-mudahan ibu bidan ya.
Dan ini adalah kebetulan sirkuitnya di setel di Mandalika ya, Mas Haris ya?
Kok bisa begitu San? Maksudnya lo emang ikutin semua kejuaraan tuh gimana sih itu PSKD kalau kayak gitu? Sehari bisa 3 kali gitu?
Standing positionnya tuh harusnya lebih kuat.
Jangan lu pake makanya pas lagi streaming.
Ya pokoknya dia berapa poin gitu di satu quarter aja.
Tapi ya- Tapi kenapa jauh banget di Bogor bukanya?
Nah, kemudian Maret kan sudah selesai, sudah kelihatan.
Dan dia memang basisnya kan sayap kiri ya.
Itu benar-benar saya dukung begitu, Bu.
Saya lanjut disibukkan dengan kegiatan membungkus kerupuk.
Dibawa oleh Kemenkumham, perwakilan pemerintah ke DPR.
Ya? 39 bukan? 39. 39.
Bukan hanya begitu, tapi kita itu mengalami kemunduran.
Hewan yang tidak memiliki tulang punggung.
Makanan utama Tarsius adalah serangga atau reptil kecil yang ada di permukaan tanah.
Dan saya akan coba tanya kepada masyarakat, kira-kira lebih suka yang mana?
Nah, tapi waktu SMA juga ditawarin di UPH Jakarta.
Apakah betul terjadi kebocoran?
Bo, kalau lu ditabrak Giannis, luka dalam lu anjing.
Karena kalau satu minggu mungkin kita nggak akan dapat untuk mendapatkan waktu yang kita harapkan.
Dan bertahan untuk tidak berkembang.
Meski demikian, hal ini tak menjadi persoalan.
Namanya netizen mah susah.
Gimana tim BPJ sukses.
Mengapa lansia 70 ke atas?
Terus tangannya angkat satu gitu, Win.
menang juara mungkin mungkin aku aku kaget karena kopi juga beberapa kali mainnya mimpi
Tapi itu membanggakan buat Dallas lah pasti lah. Itu.
Yang Bradley Beal akhirnya diisolasi karena.
Gue setuju dengan Donovan Mitchell sebenarnya.
Ya, untuk diomongin di apa ya, di nominasi MVP ini.
Enggak dong, masih gitu. Tapi tenang.
Ya goblok. Enggak.
Model-model yang cold blooded gitu loh, yang bisa clutch shot gitu, nggak ada.
Di samping hoki kan ada sisi bad lucknya juga kan mereka kan.
Itu suatu upaya-upaya karena sangat jangan sampai.
Cleveland kan ada itu.
Nah, ini yang kemudian menjadi apa ya, backlash istilahnya, tekanan balik ke Gibran gitu kan.
Kayaknya seru juga nih kita bahas untuk opening game nih.
RUU KUHP sekarang ini setengah ajaib itu.
Melissa Howe adalah seorang ahli ekologi.
Di koran dia yang lagi di free throw line itu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Sehingga jangan terlalu banyak berita-berita yang hoax-hoax begitu.
Nah, itu pasti ada, pasti bisa diatasi.
Hal ini untuk memberikan kenyamanan bagi pengguna atau pemudik.
Lagi mungkin kalau gue lebih ke Louvre kayaknya dibanding Bali ya. Louvre lah, gue masih percaya.
Yang kemarin menurut lu tajam kan, Bu? Oh, ada McDayo ya, gue denger. Iya.
Pengguna sepeda bisa masuk stasiun menggunakan lift.
Padahal di kanannya ada statistiknya itu.
Game musim ini udah padat banget kan maksudnya.
Lagi-lagi ya orang Indonesia yang empunya toko tergerak hatinya untuk membantu.
Oleh karena itu, penting bagi orang tua maupun pengasuh si kecil untuk memperhatikan.
Terus kalaupun lagi weekend juga ya, habis lari pagi atau jogging, mau nyarap bubur juga bisa.
Ini apa ngelempar bola panasnya ke tim-tim jadinya jatuhnya.
Dia baru akan dilantik tuh 1 Januari.
Nanti ditutup dengan Bima Perkasa sama ini Real Madrid.
Iya. Energik banget dia kan anjing.
Untuk mentransformasikan mindset dan mental masyarakat itu menuju ke ekonomi baru.
Sehingga kepercayaan pada orang itu saya kira juga legalistik formal.
Wah, jauh banget, drastis banget turunnya.
Jadinya secara prospek memang ada lah di Daniel Salamena.
Cuman lihat scrimmage-nya kemarin juga mainnya bagus banget.
Nah, kami ketika membangun.
Sekarang KD didampingin sama Bukan ISO player lah ya, Bo.
Tiga positif kan ribet, harus isolasi.
Kata si Pak Junas sih katanya udah fix, jadi udah gak bisa berubah lagi rosternya.
Atau salah satu varian yang diamati untuk virus.
The Walpole Wilderness is one of the wettest parts of Western Australia, and there's a whole range of species and ecosystems.
There's still a human whose finger's on the trigger. But
Selama masa sosialisasi 2 tahun itu.
G77 negara-negara berkembang.
Dari Spurs gue kan sebenarnya di preseason.
Nah, ada persiapan khusus gak sih lawan Thailand ya?
Jadi ini nih bisa jadi step up, stepping stone-nya si James Harden gitu loh buat bawa Rockets jauh lebih jauh. Karena musim pertama. Mungkin. Tapi kalau
Ya, tapi kan kalau lihat timnya kan benar-benar.
Termasuk yang namanya rem, apakah remnya sudah laik untuk dipakai dalam perjalanan panjang lewat tol yang panjang.
Soalnya kalau misalnya offense dia masih bisa diandelin lah dari tembakan.
Ibaratnya kayak gitu sih kalau dari pandangan gue gitu.
Bisa menyesuaikan dengan kebutuhan tim lah ya.
Tapi sekarang sudah tidak hanya jual rempah ya, Pak?
Young Bloods, Young Bloods. Nggak tahu sih, gue ada feeling aja, ada feeling asik. Ya.
Jadi situasi Gunung Ruang terakhir sekitar pukul 2.30 menit tadi pagi.
Tapi emang lu pada udah pada.
Di sini menghambat jalur untuk sementara memberikan waktu bagi kendaraan dari arah Pasar Ciawi menuju ke arah kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat menuju ke arah atas.
Kolom komentar.
Ya, bisa juga loh memberikan makan langsung rusa dan kelinci.
Mulai. Semua dari lu.
Mengundang juga pada waktu halal bil halal.
Dan juga masyarakat semakin aware.
Ini tiap episode disebutin harus ada episode khusus.
Tapi nggak tahu saat itu karena mendapatkan hadiah itu senang sekali, kebetulan warnanya pink.
Kan tapi Namanya lo vertikalnya kayak Ja Morant.
Dengan penipuan yang tidak terkendali.
Kondisinya seperti apa dan bagaimana konfirmasi pola penularannya, Pak Syahril?
Taunya si Kostas tiap-tiap main cuma kayak Jared Dudley main semenit sebelum beres gitu kan.
Talent siapa namanya, Tucker.
Khawatir realitas persenjataan otonom AI.
Dia mau jadi next Dennis Rodman.
Belum begitu kelihatan sih kalau dari gua ya.

Eh, temen lu yang gak lolos seleksi itu.
Itu membuktikan squad mereka kan cukup punya size kan gitu.
Dengan berkompetisi di level yang senior ya kalau menurut gue.
Soalnya aduh, sulit kayaknya gue membayangkan.
Gue sebenarnya lebih condong ke Hang Tuah, cuma kalau misalnya dibandingin big man ya dengan Pringgo datang ke West Bandit.
Tadi baru ini dia game winner karena Collin Sexton.
Namun tidak ada pecel atau sayuran dan bumbu kacang yang disajikan.
Ada syarat dan ketentuan yang dijalankan.
Jadi ini yang jadi concern bagi saya.
Lalu lah, lu bisa ngomong dari musim lalu kan pas turun kan dia statistiknya kan. Ya. Tapi.
Lu sangat tertarik ingin pengen lihat siapa sih sebenarnya pada kalau dari rookie ya mungkin ya, rookie mungkin atau binaan juga nggak apa-apa.
Hari ini saya alhamdulillah sudah datang sini kantor sipil.
Pasal kontroversial lainnya adalah kepada lembaga negara.
Ivica Zubac, Ante Zizic yang di Cleveland gitu gitu.
Langkah terakhir adalah memanfaatkan teknologi dengan memperkuat inklusi dan literasi digital.
Salah satu punggawa yang berhasil membawa Mavericks menjadi juara.
Dan ini bisa mempengaruhi pemilih dan mereka bisa yang tadinya mungkin firm ke Mas Gibran mungkin agak berpikir 2-3 kali lagi gitu.
Bukan mungkin sih, tapi menurut gue pasti ya.
Dia tuh kayak Wenger, Bo. Kayak Wenger.
Itu adalah motion system yang paling murah di pasaran saat ini.
Seperti paket tidak boleh dibongkar sebelum pembayaran.
Yang melakukan debut di sebuah tim dengan melakukan triple double.
Bagi para siswa dan guru, pawai ini menjadi pengalaman yang berbeda.
Sebab semakin berwarna-warni ikan dan terumbu karang yang terlihat.
Kalau Keldon Johnson dua itu mungkin ya.
Enggak kan, jadi menurut lu salah satu faktornya juga karena ada.
Rada kurang bisa party, lu tahu sendiri kan.
Gue kan di pick up game terakhir gue 0 dari 4 chip goal gue.
Gue ngaku dah, gue ikut lah, gue ikut aja dah.
Kalau di Yosep itu omongannya masuk ke ini daerah Curug sana.
Juga. Nah, ini gue tinggal.
Berapa udah Ibu sehari bisa buat? Yang sehari-hari ini nyidang bang.
Ini kan gue konteksnya Kevin Durant bakal tetap juara nggak dengan squadnya yang nggak sebegitu bagus GSW gitu.
Aja. Iya. Enggak, gue lebih ke Hachimura sih. Rui Hachimura main WhatsApp gue. Oh, si kenal, si kenal, si kenal. Oh. Arigatou gozaimasu. Si ngerti itu, si ngerti.
Masih inilah ikut-ikut aja. Berarti lu mulai fokusnya apa tuh, SMA atau pas udah mulai menjelang?
Kalau biasa lokal itu warnanya putih.
Harrell di Lakers walaupun ya.
Oh, Ja, sok lu Ja, udah gak nge-lag malu Ja.
Nah, sayangnya gue minggu lalu belum nonton.
Kalau pakai sistem voting pun ya.
Beliau ingin kemudian melontarkan debat ini atau melakukan debat ini semata-mata ingin melontarkan gagasan-gagasan beliau.
Gue gak tau nih Steve Nash bisa jujur apa enggak anjing, Steve Nash bangsat.
Mungkin dia capek lihat media, lihat komentar-komentar netizen ya yang.
Kalau untuk pasal yang lembaga negara itu harus pimpinan lembaga negara. Wakil presidennya ya. Oke.
Terutama adanya lo masuk di tahun ini gitu.
Agar bisa mengurus negara ketiga.
Dengan perginya Indra Muhammad menurut lu gimana?
Jadi kan ini kayak ada tukeran antara Montrezl.
Bangsat kagak ada bagus-bagusnya anjing sepatu bang.
Jadi kayaknya Oi. Iya, kayaknya no doubt deh kalau itu.
Tapi tangannya tuh udah kayak dipantek, tau gak lu?
Jadi bukan dia masuk ke tim yang memang udah jago, tapi dia tuh kayak build dari awal lagi loh.
Anggaran tersebut menyediakan hampir 2 miliar dolar selama 5 tahun ke depan.
Semua bahan yang dicampur termasuk dengan aneka kecap dan saus.
Sebenarnya itu aja kalau menurut gue emang sayang sih.
Tapi lebih dominan aftertaste-nya itu asinnya.
City Edition baju terbaik menurut lo siapa nih?
Wakil Ketua MPR Arsul Sani menyebut tiga alasan utama yang melandasi usulan ini.
Ada, ada. Baru dateng dia itu.
Rest area selalu menjadi tempat yang penting bagi pengguna jalan tol.
Sementara potongan dagingnya ada ayam dan kepiting.
Yang diumumkan dalam anggaran ini.
Dan mendesak adanya tindakan sebelum terlambat.
Menurut gua Sixers kalah.
Nanti kan di lusa depan kan.

Nah, kalau kerjaan udah numpuk, itu adalah kewajiban.
Dan juga Ibu Wida Chandler, sekretaris dari Eka Wirya.
Sedangkan untuk reseller dijual Rp35.000 dengan minimal pembelian 15 kemasan.
Menurut gue sampai sekarang.
Walaupun Howard cuma main beberapa menit.
Semenjak Ramayana keluar itu udah turun banget.
Telah bergabung dan memberikan informasinya siang hari ini di CNN Indonesia.
Iya, itu kira-kira apalagi yang dapat dilakukan oleh Ika Wirya, Bu Sony?
Kita langsung coba jajal gimana mesan kopi tanpa barista. Selamat datang di Sumbu Mas.
Selamat ya 5 tahun lu gak bakal dapet cincin.
Lamelo sih nembaknya lucu loh, cuman masuk.
Terjadi sebenarnya penurunan 72% penggunaan plastik sekali pakai di supermarket dan mal-mal.
Anak Bandung lagi ya.
Kayaknya belum deh Miles Bridges.
Itu kan berarti sudah semacam.
Gue disebutin soalnya tadi gue nonton bener-bener full.

Ibaratnya internasional tuh beda tipis lah sama kita.
Kenapa Kelly Oubre yang jagain si Paul George ya, kenapa nggak Andrew Wiggins gitu?
Kecemasan korelasinya adalah stres.
Biasanya keluarga juga kerabat lainnya akan senang untuk menimang bayi.
Korban harus segera dibawa ke fasilitas kesehatan karena rabies tidak memiliki ciri di awal penularan.
Kebun, Reja masih ngurusin agamanya. Katanya mau pindah ya, denger ya. Oh. Katanya mau pindah, bener nggak Lek katanya?
Game cedera, jadi ya wajar aja mereka sekarang di bawah ya gara-gara gak ada KAT sih. Sekarang dia kalau misalnya gak ada si KAT, siapa yang main anjing bawahnya?
Dan yang sebenarnya belum dimasukin ke 10 besar.
Adapun harga Dexlite per 1 Januari 2024 turun menjadi Rp14.550 dari sebelumnya Rp15.550 per liter.
Terus game apa lagi yang seru?
Geliat ekonomi yang ditimbulkan dari sektor pariwisata.
Yang masih bertahan, yakni Nyoman Rabik, perempuan berusia 78 tahun.
Shaken baby syndrome adalah kumpulan gejala yang terjadi.
Mungkin bisa lebih profesional lah.
Denver mau comeback. Yang kejadian kayak Denver sebelumnya kan.
Jauh ini sih mungkin ini roster yang bakal dibawa nanti ke Doha.
Dengan memancing emosi, kemudian dengan merendahkan gitu.

Pada akhir abad ke-19 hingga awal abad ke-20.
Setelah sekitar 5 tahun tak datang karena pandemi COVID-19.
Harga bahan bakar minyak non-subsidi termasuk Pertamax per 1 Januari 2024 kembali turun.
Nah, kalau untuk berkaitan dengan desa wisata,
Dibakar oleh masa bayaran salah satu pemilik modal.
Yaitu 1 hingga 2 butir telur dalam satu hari.
Itu mungkin apa ya? Ada titik malu tersendiri mungkin ya dari mereka.
Nah itu salah satunya ini Bu ya, yang mungkin sebentar lagi ya, yang nanti kita ada prediksi-prediksi ya Bu ya.
Gila gue bilang ini sih jago banget ini orang. Jago banget ya. Ini sih jago banget. Jago banget kan tuh orang.
Jadi ini buat teman-teman tebas semuanya.
Lu bisa bahasa Inggris ya, Za? Gue baru tahu loh. Dia gila lu. Kebetulan dia emang.
Maka kita harus segera, kalau kita sendiri.
Emang lu di bawah juga bakal tetep shining gitu.
Lebih bagus kita kirim ke authorized, kita suruh periksa.
Terutama pada arus mudik dan balik Lebaran.
Tapi ya gue ngeliat di story aja gitu.
Atau sekedar beristirahat di Masjid Al-Muklis.
Dan sebelum-sebelumnya. Tapi by the way, si itu main ke sih si Nurkic?
Gastronomi berkelanjutan dan juga.
Ya, tentu saja ada yang berkaitan dengan PHBS, perilaku hidup bersih dan sehat.
Berbeda jauh lah kulturnya ya, Jogja dan Manado. Nah, lu gimana adaptasinya sebagai pemain untuk
Kalau misalnya ke saudara saudara mah enggak lah.
Pemain-pemain kayak Sandi sama Govin. Jadi bisa all around juga gitu.
Jadi harapannya sih mungkin bisa bantu Piston yang menurut gue wingnya tuh tembakannya.
Tanggal 9, eh tanggal berapa? Belasan ya?
Nggak berani taruh di YouTube karena ya begitulah, muka-muka juga kurang gitu. Alat kurang ya, Chen. Iya.
Akibat guncangan yang terlalu keras pada bagian kepala bayi.
Terima kasih banyak Prof. Hipnu Nugroho malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Influencer yang dimaksud datang dari.
Negara maju, cuma negara berkembang yang masih akan relatif sama dengan tahun lalu ya.
Apa ya, yang punya Hang Tuah nih lagi terpapar COVID nih.
Berarti kalau Vincent Lakers sama Brooklyn, Alex juga. Edwin, siapa tadi? Lakers sama Sixers ya.
Lebih ngetrend Naruto nya.
Instagramnya West itu yang kemarin IBL ngumumin roster kan itu ada tanggalnya tuh. Gila, bener. 33.
Menurut Uni Internasional untuk Konservasi Alam,
Tapi ada perdebatan juga loh katanya.
Apa kurangnya, nerima masukan.
Si Curry udah latihan, Bo, 105 straight 3 point berturut-turut anjing.
Untuk dampak lain Pak, ada Pak selain batuan?
Dan berwisata keliling pulau.
Aman ya Chen ya? 12 ya Chen. Berarti udah fix tuh. Tinggal berangkat aja sebenarnya. Iya, iya. Semoga aja.
Kalau si Buddy Hield tuh udah kehilangan Thomas Bryant.
Sebagai orang tua, Mila dan suami sudah mengatur strategi agar perjalanan mudik bersama balita tetap lancar.
Diterapin sama kayak timnas ini bu, makanya dia masuk kan.
Ia mengaku sudah memesan tiket kereta jauh-jauh hari sebelum waktu keberangkatan.
Ya pokoknya Brooklyn tuh emang suratnya emang tai banget sih, cuman gue tetap gak percaya gue. Gue lebih percaya ke Boston kayaknya.
Eh, Win, maksud gue konteksnya si Vincent yang nanya sama lu yang ngejelasin beda.
Karena emang rame sampai ada yang ditangkap gitu ya.
Lu udah jadi negara maju nih sekarang ya kan.
Kita ibaratnya nih kita libur season dulu lah.
Maksudnya dengan datangnya Paul George, terus waktu itu kan masih istilahnya Lou Williamsnya masih.
Kalau tim orang-orang yang udah pasti masuk.
Pihak pengelola rest area 228A tetap memperhatikan kebersihan dan kenyamanan di toilet tersebut.
Dibilang agak struggle enggak juga sih.
Mereka tertarik dengan kemajuan perekonomian di daerah ini.
Gue gak worry sama sekali ya kalau ngelihat guardnya Spurs.
Pernah dapat tawaran dari Los Nito sendiri?
Karena pun saya sejak kecil.
Karena ini sedang ada cahaya, maka pupilnya itu mengecil sampai kecil banget.
Nah, Pak Kunto melihat debat hingga saat ini dan juga berkaca pada debat pilpres-pilpres sebelumnya.
Udah banyak juga kita bahas buat hari ini nih.
Kita juga beberapa kali mendapat.
Dan pecak, makanan khas Betawi.
Lebih kayak minor sih kesalahannya.
Jadi kalau LiAngelo jadi nih ke Pistons itu masuk tim utamanya, berarti dia bakal jadi ke.
Walaupun secara game kan masih rata juga sama yang.
Bukan ketat lagi anjir.
Pas lagi udah hamin 14 gitu.
Anak SD tadi yang sebenarnya kalau dia effort sedikit lagi.
jadi kalau gue sih kayak gitu sih kalau gue sih kayak gitu sih
Kawhi sama PG. Kalau si Lakers kan Horton sama siapa satu lagi?
Dibandingkan harus menggunakan kantong belanja lain.
Nah, jika demikian halnya, itu kan tidak bisa dibiarkan begitu saja kan ibaratnya.
Iya, Embiid-nya lagi bagus banget sekarang.
Apa permainan uangnya gitu, dagang sapinya gitu.
Serba gula merah di sini dan rasanya manis ya.
Bahkan bisa lebih sesuai permintaan.
Ayo, ini kalau misalnya nanti di akhir musim ini kebukti, nanti kita puterin lagi ininya. Tahu gua East West, East West.
Keanekaragaman hayati yang kaya ini.
Apa-apa lah, it's okay. Belajar aja dulu juga gue kayak gitu. Masih nggak ngerti apa-apa, dasar doang.
Di salah satu perusahaan startup keuangan berbasis
Minta diperpanjang, Bo, airtime-nya, Bo. Oh.
Nah, ini mungkin dapat ditingkatkan.
Acara dilanjutkan dengan ceramah agama dan sholat zuhur berjamaah.
Yang harus dilakukan adalah agar kasus ini tidak menyebar.
Maksudnya kan PG sama si Kawhi juga nggak begitu banyak minute play-nya.
Beres latihan berarti nih.
Sudah lumayan ada perubahan ya di demokrasinya.
Ya, LRT Jabodebek kan sebagai moda transportasi baru ya. Kita sambut baik dan yang lebih membanggakan kali ini.
Dan menurut saya Cak Imin berhasil kok semalam untuk kemudian apa ya, terutama yang paling saya ingat adalah tobat ekologis gitu.
Kalau minumannya mulai dari harga Rp7.000 sampai Rp25.000 saja.
Dulu 24. 24 ya? Sebelum 8 tuh 24 atau ada lagi?
Para pengurus atau pengelola dari Ika Wirya di Melbourne mengenai Hari Lansia itu.
Di situ kelihatan substansi-substansinya keluar gitu kan.
Nah, ini.
Di sini ada pisang, ada kukutu, ada becik.
Kami juga dengar ada senior yang juga sangat limited untuk keluar rumah.
Ejekan-ejekan seperti botol plastik gitu kan, lalu ejekan lain ke Prof Mahfud gitu.
Salah satunya si ibu hamil. Kalau di
Peningkatan sebesar 0,8% membantu perekonomian Australia.
Mencari barang dengan harga terjangkau menjadi salah satu alasan pengunjung Mall Blok M tetap berbelanja di sini.
Iya. Karena kan waktu dibahas tuh ketakutannya adalah.
Self reporting ini merupakan bagian dari surveillance pasif ya.
Prof, kalau misalnya kita melihat dari konstruksi hukum awalnya,
Jadi Spursnya masih bisa compete gitu.
Tapi juga berbelanja secara online di berbagai marketplace yang telah disediakan.
Untuk dari Coach Toro sendiri gitu?
Kayaknya dia first pick nih.
Kalau misalnya mau percaya normal setelah 4.
Kami juga membuat rest area dengan toilet terbanyak di dunia.
Sekarang Blake Griffin udah gak main dangdang lagi.
Mengejutkan sih kalau gue lihat ya. Apa tuh? Kan ada Sixers kan tertarik ya sama Harden.
Selamat hari Minggu semuanya. Selamat bertemu kembali dengan kita berlima di Sunday Talk with
Quotesnya ini gue anggap relevan ya.
Kalau LeBron kan misalnya lu dia kan emang udah pemain yang udah kaliber harus tiap musim harus kejar championship lah gitu kan.
Sama kayak DeMar DeRozan, cuma lebih bisa nembak three aja kalau Derrick White itu.
Tapi ini bukan balapan sungguhan.
Masuk final ketemu, ya oke lah ketemu Lakers gitu.
That got us into this mess in the first place.
Masjid bukan hanya simbol kesalehan.
Jersey-nya asli, kartunya Kobe, siapa anjing?
Apakah dengan keluarnya Montrezl Harrell dari Clippers istilahnya mengurangi lah.
Kan kemarin ini model model LeBron James gak ada.
Jadi cocok sekali nanti pembicaranya akan berbicara tentang martabat ya.
X3 Asian Games. 3x3 kemarin apa sih yang dia peringkat 2 Asian Games ya? Games.
Selama ini harga vaksin dan juga serum anti rabies untuk manusia diketahui mahal.
Jadi memang kita perlu diingatkan kembali bahwa polio ini adalah virus yang cukup laten.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Rania Yallop untuk SBS News.
Nah, sehingga kita tetap memberikan suatu peningkatan kewaspadaan untuk dilakukan pemeriksaan lanjutannya.
Pengemudi harus mempersiapkan perjalanan itu dengan baik, merencanakan rute-rute yang bukan rute favorit dilewati.
Yang dia ada post story itu katanya yang dia post story. Oh, latihan.
Dari sekitar 17.000 usaha e-commerce di Indonesia yang didata,
Game game NBA pada umumnya gitu kan.
Playoff mode di bubble nya nggak dimunculin lagi nih Win.
Goreng hingga kerupuk mengembang sempurna dan tiriskan.
Atau pas sahur mereka berangkat, subuh di jalan.
Perdata itu dimungkinkan kalau suatu perusahaan yang utuh, perusahaan yang insible.
Di samping itu buat usaha orang-orang tua gitu.
Militansi seperti itu. Saya rasa.
Merah merah tuh apa aja ya? Merah.
Perhatiin maksudnya apakah iya pas dia comeback nanti dia bisa sekencang dan segila pas dia masih prime.
Derrick Jones Junior kalau nggak salah, gue lupa namanya siapa tuh. Iya, Iya. Yang dari Heat kalau nggak salah. Ya dia.

Seangkatannya Sandi, Reza Guntara.
Itu akhirnya kayak fenomenanya bounce gitu. Jadi bounce. Ya.
Jadi fleksibel banget gitu kalau gue ngeliatnya.
Kalau Prawira ya sebenarnya dengan kedatangannya Abraham udah menahbiskan tim itu menjadi yang satu level di atasnya lah kalau menurut gua. Sedap. Dengan
Dan full painting atau wajah dan tangan sekaligus 25.
Wahana melintasi lintasan sepanjang 300 meter dengan ketinggian kurang lebih 30 meter dengan cara zigzag sehingga badan terasa dipontang.
Diberikan makan minum dan juga dibantu untuk mencari pekerjaan.
Sagu kali dia ngambil dulu di Papua.
Cuman kan nggak tahu nih, 2000 kan ini udah mau ganti 2021 kan. Biasanya kalau udah mau deket akhir tahun banyak tuh Za, quotes New Year New Me. Nah,
Tapi baik juga sih Mark Cuban ya, apa ngebantu Delonte West ya.
Bocah umur 22 tahun. Anjing. Oh, itu bukan opsi, Za. Baru lu udah Itu bukan opsi. Maksudnya tiga-tiganya harus dipenuhi.
Brandon Lester makanya menang sebenarnya itu bukan jadi alasan juga ya. Kalau gue lihat dari gamenya.
Goalsnya bisa ngerubah pandangan lu. Itu aja sih ya. Iya, itu lu poin utamanya lah. Iya.
Sampai bilang kalau misalnya ini nggak masuk.
Di pro ya. Kan lu kalau yang 2017 kan lu belum dapat reguler banget gitu.
Itu mulai disesuaikan dengan kebutuhan kita.
Presentasi penggunaan plastik di masa pandemi juga meningkat.
kemungkinan besar akan diimbangi dengan membaiknya kondisi ekonomi pada akhir tahun ini
Kalau kurang istirahat udah pasti nggak enak sih.
Yang tidak khusus melibatkan kepada para pendahulu Ika Wirya.
Nah, untuk kali ini Pak Endra, saya ingin mengangkat.
Penerimaan visa diperketat oleh pemerintah sebagai bagian dari perbaikan program migrasi.
Itu merasa sepi, ingin dikunjungi, ingin disapa.
Nah, itu menurut gua kelebihan buat tim yang.
Lu mau pecat pelatih bisa.
Di Lantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Latif Usman mengatakan saat ini pihaknya masih menunggu keputusan penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono terkait tindak lanjut pengaturan jam kerja.
boleh boleh boleh tiga ribu lima ratus tiga puluh lima tiga ribu lima ratus tiga puluh lima plus jadi tiga puluh lima plus kalau umurnya empat puluh empat puluh lima gitu oh oke oke ini
Pecel untuk pecel lele ini memang pelafalan yang muncul.
Gimana ya rasanya harus kembali bekerja setelah libur panjang?
Pakar banget. Cuman kalau dari tiga itu kan sebenarnya yang paling bagus kan menurut gue juga.
Kalau ada nomor udah banyak yang dijemur.
Misalnya emang bergulir, benar-benar bergulir tadinya gitu, 5 hari, hamil 5 nih kita nih.
Hal itu yang membuat masyarakat enggan beralih dari tambang ke pariwisata.
Laut yang sehat, segala macam, terumbu karang yang keren.
Kalau Ramadan ada juga kita buat bubur khas.
Karena dia nggak ini, Bo, nggak prioritas, nggak nganggep Abbas Talk ini sebagai yang utama gitu loh. Gue bilang lu hati-hati, lu hati-hati.
Jadi dia tergugah hatinya.
Tetapi kontak eratnya definisinya menjadi berbeda.
Berarti yang ingin Anda sampaikan di sini kecepatan penyidik gitu ya, Prof?
Untuk membuatnya, santan dipanaskan terlebih dahulu.
Apalagi pakai alat-alat bantu seperti zaman dulu tuh ada ayunan ya.
Sesungguhnya didapatkan bahwa virus polio itu masih eksis.
Lu tahu kan debut gue di Abastalk gimana?
Terus ya paling gue yang pengen banget gue lihat dari Hang Tuah sih Abraham Wenas sih kayaknya.
Akhirnya di bagian otak bayi itu.
Dibuat, mudah-mudahan akhir Juni semuanya selesai. Dan kami optimis ya, walaupun nggak mudah menyelenggarakan event dunia seperti ini. Ya, kita pernah.
Ini lama-lama pedih di mata.
Dipikir ntar musuhnya lawan James Harden cuma bilang arahin kanan, arahin kanan. Kita-kita gini.
Sebuah upaya yang tidak mudah saat Gabriel, Christian, dan Deka mendirikan Credibook di tengah situasi pandemi COVID.
Kenapa segitu takutnya sama seorang B-boy sama Jamar ya?
Salah satunya itu ja, cuma yang lainnya juga kalau gue lihat berapa playnya kadang-kadang emang belum apa ya.
Sehingga nanti penyidik ketika melakukan penyitaan aset.
Nah, koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan.
Juga penuh barang sehingga dia sendiri juga tidak bisa bergerak.
Yang kemudian punya kewibawaan akademis sebagai seorang profesor.
Seperti itu kelemahannya di sini.
Gila dibilang buat lo orang yang awam-awam aja.
Ada pernah setim di Popnas.
Gue lupa deh. Jakarta ya? Bubble.
Karena kemampuan mendeteksi merupakan kemampuan dasar bagi seorang epidemiolog dalam pengendalian wabah.
Yang berkuasa untuk 2024 nanti.
Dan Lamelo juga semua gayanya mainnya hampir sama ya.
Mereka bisa rasa, belum berangkat aja mereka sudah rasa ingin berangkat.
Dan juga ada ruam-ruam atau lesi cacar di muka, telapak tangan, dan kaki.
Gak tau dia mau main big man apa main tiga apa gimana sih sebenarnya.
You're familiar with seeing drones.
Karena kan kita konteksnya tim LeBron, tim Durant nih. Oh.
ketika penegakan hukum di tarsius
Akan mengambil uang melalui mesin ATM.
Gue lihat jelas ya. Secara offense emang.
Memang monkeypox ini banyak yang mirip-mirip sakitnya, terutama di cacar air ya.
Sebenarnya rutin ya ngeluarin.

Itu yang sebetulnya pengen dikonservasi, diselamatkan karena ruang hidup masyarakat ya di sini.
Usaha dan tekad tiga pemuda ini untuk membidangi Kredibook bahkan dikerjakan secara gotong royong.
Atlanta sama Trae Young. Oh, itu Bojan.
Saya Adolf Tamengkel, Kalak BPBD Provinsi.
Gue agak kalau menurut gue sih kalau mungkin ya game pertama kurang lah.
Meningkatkan imun kepada para pekerja sendiri.
Tapi kalau tadi dikatakan wah ini bisa tidur.
Jadi misalnya kami pada saat memang mall harus tutup.
Anjing. Tapi gini, tapi kalau gua.
Iya. Main lokal semua nih. Iya.
Lahirnya undang-undang ini semacam.
Yang dari dulu ngedang-ngedang segala macam kan sekarang jadi 3 point range-nya.
Kena bantai setengah botol.
Si Kevin Durant tuh emang sepi, emang kosong.
Melihat dua kemenangan itu gimana?
Turnamen khusus pemula, jadi pressure juga nggak terlalu besar, terus hadiahnya menarik.
Dan untuk membahasnya sudah ada Jusri Pulubuhu yang merupakan Training Director sekaligus founder dari Jakarta Defensive Driving Consulting.
Doa gua siapa tahu Agassi nanti bisa.

Acara ini diikuti berbagai kalangan hingga public figure.
Atau rumah-rumah kerabat atau saudaranya, Pak?
Terdapat tiga varian sabun organik buatan Retno, antara lain madu, kopi, dan susu.
Ini berbagai merek ya, kami tidak bisa sebutkan satu-satu karena cukup banyak.
Jadi kita lihat kayak Bukalapak, GoTo, Emtek.
Terus si Agassi, eh Agassi.
Sama inilah Dwi Yosef lah.
Tak jarang pembeli kerajinan gerabah Binoh datang dari luar kota Denpasar.
Buburnya.
Perjalanan kami di Kepulauan Morotai pun berlabuh di lokasi terakhir.
Mengonsumsi telur dapat menyebabkan sakit kepala,
Perombakan tim yang baik dan harapannya sih ke depannya lebih baik daripada musim-musim yang
Policy ahead should identify strategies for overcoming.
Udah lu benerin dulu tuh, Ja.
Siapa nih? Siapa nih yang Siapa informan lu Lex anjing? Informan Anda siapa Lex? Kalau Kelly Oubre gue sempet denger mau.
Pakai si siapa si Tucker Tucker itu dengan 20 poin.
Kemudian mengenyam pendidikan semenjak SMP, ini kemudian pindah ke Singapura.
Tata kelola manajemen bisnis modelnya.
Cash on delivery atau biasa disingkat COD. Ini oh.
Antara 45 ribu dolar dan 200 ribu dolar dengan tarif 30.
Nah, bagi yang senang menimang bayi, harap diperhatikan nih.
More of those benefits will go to women, and in particular.
Cuma mungkin dengan pengalamannya bisa bantu West Bandit kali ya, Bo ya.
Saya sendiri sebetulnya udah 60 tahun ke atas.
Kalau nggak salah dunk contest sama 3 point contestnya.
Tapi menariknya pas dia masuk ke Warrior kan.
Sebelumnya diberitakan warga Dusun Sukatapa, Desa Pelarakan, Kecamatan Moga,
Yang bisa memimpin tim kecil itu kan jadi kayak lebih seru kan kompetisinya.
Si Karl Anthony Towns nya udah bagus, dianya begitu angin-anginan anjing.
Lu tau sendiri kan, dia kan mainnya individualistik banget.
Lalu juga tindak pidana pada penggunaan kekuatan gaib.
Jadi akhirnya ya akhirnya udah diubah keputusannya.
Serah terima barang sebagai tanda barang.
Pemerintah masih punya masa kerja.
Tapi pedesnya nggak yang bikin nyelak gitu. Pedes aja, langsung seger.
Lu dulu berarti SD SMP di Bandung?
Nah, biaya yang dimaksud dalam hal ini adalah biaya perawatan, bahan bakar, hingga biaya pajak tahunan.
Menjurus ke depresi. Kalau kita menjurus ke depresi, ya berarti kita konsulnya ke psikolog kan seperti itu.
Ini kan rasa yang paling favorit nih. Yang paling.
Ini mungkin bisa mengarah kepada emisi karbon yang dihasilkan.
Bubur lain enak, dengan cita rasanya juga mantap.
Cedi Osman lu muda berbakat.
Sehingga para korban tidak mendapatkan kembali haknya dari dana dana yang sudah dikeluarkan.
Angle-nya tuh angle dia miring gitu anjing, jadi kelihatan gendut anjing.
Yang baru saja kembali dari Lombok pada 26 September.
Sebelum Jokic kan dia yang mempelopori kayaknya tuh.
Wizard menarik juga tuh satu.
Tapi sekarang udah sempurna berarti ya penyelesaian.
Sebetulnya akan lebih mudah dan lebih nyaman kan.
PG dengan Kawhi cetak 20 poin, 20 poin tapi lawannya.
Gue ngeliat kayak masih walaupun masih scrimmage game ya.
Langsung mendatangi salah satu rumah tersangka.
Anjing. Enggak, tapi abis ini setelah IBL ya kita bakal bahas soal NBA lah.
Sebagai simbolisasi rasa syukur atas panen atau keberhasilan yang telah diraih di waktu sebelumnya.
Soalnya. Oh.
Maka kita pun akan mengusahakan.
Biar siapa tahu dapetin rookie yang tadi kita obrolin di awal gitu kan.
Waktu itu jadi gue pernah tanding gitu bareng lo di Bulungan Cup.
Iya, gila banget sih dia.
Orang yang positif pas lagi dites tuh.
Dapat salam dari Pulau Dodola.
Bahkan amandemen pun kalau perlu dilakukan di situ.
Dia mau ngedang itu posisi mau ngedang dari sampingnya itu kayak LeBron gitu.
Tapi kalau kita mengacu pada apa yang terjadi di Australia pun.
Jadi ya harapannya sih tidak bosan ya Bu.
Tapi kemarin gue lihat mungkin sebelum gue bahas perorangan ya, gue lebih suka gue suka pemain yang.
Kalau posko induk yang berada di ibu kota provinsi yaitu di Manado.
Justru gue gak worry loh sama guardnya Spurs, jujur aja.
Jadi bisa ngobrol sama desainernya juga.
SMA-nya 2 tahun. Hmm. Um, um, um. Angkatannya beda. Ya, ya, ya, ya. Dan akhirnya dan akhirnya sejarah lah ya. Oke, oke.
Minute play-nya nggak sebanyak dua game ini sih.

Di DKI Jakarta misalnya, harga BBM Pertamax menjadi Rp12.950 per liter per 1 Januari 2024.
Ya cari center yang model model gitu.
Jadi gunanya tuh bukan cuma sekedar buat game, permainan, latihan juga.
Bagaimana sistem hukum kita selama ini, Prof?
Clippers dulu, Clippers. Oh, Clippers ya, Clippers, Clippers.
Untuk mensimulasikan jalan tol dan jalan nasional.
Kayak nanti dia main pro nih bagus gak sama yang dia tunjukin dia main di kuliahan atau dia main di klub gitu.
Distribusinya bener ya. Semoga aja vaksinnya. Semoga vaksinnya sampai ke orang-orang yang.
Konsistensi gitu. Yang penting konsisten. Betul. Kita konsistensi untuk natural. Yang penting ada ya. Heeh. Gak nyambung anjing, maksud Nah, langsung
Juga sih, Bu, tapi di situ kan kita ada break.
Atau bahkan kita juga memberikan opsi kalau ingin menonton dua sekaligus.
Lebih ke situ sih. Mereka bisa lebih belajar masing-masing, kayak ini mainnya kayak gini, dia kayak gini.
Dengan dibantu saudara, mereka membuat dudul atau umum dikenal.
Ini mobil listrik yang terlaris yang sudah dijual di Indonesia dari Januari hingga September 2019.
Biasanya yang namanya Green bagus nih di NBA.
Banjir, gunung meletus, kecelakaan pesawat. Ya. Ya kita.
Untuk jam sibuk, kereta tidak terlalu penuh pagi ini.
Menurut pepatah, segala yang berlebihan memang berbahaya.
Ya, memang dalam suatu pengungkapan perkara untuk kembali utuh agak sulit.
Kalau menonton, selamat ulang tahun Mas Gibran.
Kalau teman-teman juga support ke playoff.
Oh, berarti kalau gue lihat berarti mungkin maksud lu Jamar sama Bibo ini dianggap sebagai first pick sama second pick lah ya. Berarti tim yang paling bawah yang boleh milih duluan gitu.
Dan berpotensi menjadi penyebab banjir bandang.
Ada pemain Nets bagus itu dulu pemain.
Keceriaan ini juga menjadi bagian dalam tradisi merayakan Maulid Nabi Muhammad.
Budi mengajak saya melihat langsung Tarsius di habitat aslinya.
Sudah mulai dilakukan pada Minggu.
Bergabung Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI. Selamat malam, Pak Hermawan.
Biasanya kan kalau dalam desain itu kita dimensinya besar-besar ya. Sekarang ini dimensi kecil, tapi fasilitas itu harus sama dengan dimensi yang besar gitu.
Komunitas Muslim India di Tebing Tinggi berasal dari Kerala di wilayah Malabar, India Selatan.
Dari dirinya sendiri secara personal.
Begini, kami sejak semalam sudah bersurat ke KPU.
Nah, kita Betul, karena yang menarik adalah Cak Imin belajar soal selepetnya itu yang diulang berkali-kali di setiap dia bertanya atau di setiap dia menjawab.
Dan terlihat dari muka Pak Junas ya kemarin Bu ya.
Terus di situ ada Pacific.
Jadi saya karena hobinya mengumpulkan barang-barang ini.
Seorang tersangka yang sudah akan kembali ditentukan.
Lagi, bukan Stephen Curry lagi gitu. Nggak bosen. Sebenarnya season lalu gue pengen banget Doncic.
Atau memberikan kenyamanan paling tidak.
Doang. Ada possible trade Drummond di trade ke Warriors. Warriors ngasih Kelly Oubre sama James Wiseman. Siapa yang menang? Rumor sih.
Jadi mereka lebih enak main 4 sih kalau menurut gue ya.
Iya, Kelvin sama M Arief tuh.
Kalau kita totalkan angkanya di angka 2,04 triliun rupiah yang terdiri dari tanah dan bangunan.
Bubur ayam hadir dalam berbagai varian rasa.
Yang menominasikan untuk mendapatkan grant $1.000 ini. Ika Wirya
Sejak keluar pintu rumah, mengangkat berkat sudah diniatkan untuk bersedekah.
Ya bisa dibilang lebih diakuin lah gitu.
Gue kayak kalau most improve. Woi, menarik. Woi, menarik Kenapa? Andre Drummond tuh dia bener-bener role apa ya? Dia main di mana aja, kayak main di Detroit, terus main di Cleveland itu yang kita
Alasan banyak restoran yang tutup apa, Bang?
Banget ke depannya. Nah, itu dia masalahnya. Apalagi Dallas dari dulu kan suka
Selain sebagai rumah ibadah, masjid ini sekaligus menjadi tempat pendidikan dan kegiatan sosial.
Dia senyum-senyum senang.
Menurut lo pada nih divisi putih kalau kita lihat persaingan cukup ketat.
Tapi kalau yang sekarang kayaknya ya masih berkembang.
Support untuk Indonesia di JETP itu.
Puluhan papan bunga ucapan selamat kepada Gubernur Aceh atas prestasi bertahan sebagai provinsi termiskin di Sumatera terpasang berjajar di depan kantor Gubernur Aceh di Jalan Teuku Nyak Arif, Rabu pagi.
Ada yang baru sekarang Genos ya, Genos. Iya.
Harusnya dia tuh ini ya belajar dari Ja Morant.
Bisa memikirkan ke depannya. Jangan lupa ini ada ini kan DeMarcus Cousins kan? Iya, itu tadi sih udah ngomong si Vincent. Tapi
Biasanya kan dari Kawhi, dari yang mana.
Jadinya mau gak mau harus diundur ke Maret.
Pemain-pemain baru yang otomatis baru kayak Govin, kayak Sandi itu kan punya.
Jadi bagaimana atau tantangan apa yang dialami oleh para ibu setelah melahirkan itu, Ibu?
Polsek akhirnya menghubungi Dinkes, Pak Camat, Pak Danramil, dan desa bersama-sama ke Lokasi. Lokasi.
Secara rasional memilah-milah isu.
Soalnya Dallas gue juga punya pemain kayak gitu loh, Bu.
Waduh, gue pikir dia mau hesi kan.
Kita sudah sampai di stasiun Cikunir 1, tapi tadi kita tiba pukul 6.15.
Telah diteliti oleh sejarawan Universitas Islam Negeri Sumatera Utara.
Tindak pidana lain itu setelah kita harus memastikan predikat krimnya dulu.
Lalu kemudian ada pasal tentang pidana mati.
Nggak, jadi kan gue ini grup grup tebas kan kita bikin sama follower.
Soalnya kan Harry kayaknya tahun depan mau ke Pacific Caesar katanya.
Istilahnya kurang bersabar lah.
Dia waktu lawan Denver Nuggets kan tahun lalu kan.
Tahun ini kita dapat grant dari Australia Post.
Jadi tinggal minta surat keterangan aja kayak gitu-gitu. Iya benar.
Jadi mungkin yang bikin orang semua.
Dua. Oh, terus terus terus. Gitu.
Gue bilang ini wah telat ya ternyata.
Pembangunan yang diperkirakan selesai dalam 3 tahun itu diusulkan tidak dibiayai pinjaman asing.
Kontrak 1 tahun itu loh yang sama si Cuban.
Karena untuk melakukan perlawanan saya berpikir.
Artinya ada yang gak beres nih dari pengelolaan hutannya.
Jadi LeBron agak bisa kebantu juga gitu. Dengan.
Maksud gue dia lebih prepare dari.
Udah persiapannya udah nyaris 100% bahkan.
Jadi saya mendampingi seperti itu, Mbak.
Yang jersey orinya segala tanda tangannya kan dia hunting juga kan.
Ternyata kok sampai berkepanjangan, ya itu berarti sudah menjadi.
Aduh, ketemu sama bos lagi ya, ketemu sama target pekerjaan.
Sebelum membunuh korban, tersangka terekam CCTV menculik korban.
Yang penting Steph Curry ada highlight kemarin.
Areal sama 10 hektar ditemukan ada sekitar 40-an.
Dialah Retno Wulan Noviana, warga Desa Demit, Kecamatan Jatirogo, Kabupaten Tuban.
Dia kebantu Doncic doang, Win.
Mengurangi lah jelas. Kalau misalkan jamnya itu dipisah kan otomatis nggak terlalu padat banget di jam-jam sibuk.
Jadi pas lagi main di lapangan tuh.
Ini kan sesuatu yang bukan.
Pengurusan pelaksanaan apa yang disebut Senior Fund Day.
Lebih mentingin ya basket basket sih.
Dalam tanda kutip masih six man of the year lah.
Pas Coach Milos dateng ya emang momentumnya pas aja gitu.
Banjar Binoh Kaja Ubung Denpasar dikenal sebagai pusat industri kerajinan gerabah tradisional yang dikerjakan masyarakat secara turun-temurun.
Ya dia nunjukin lah di umur dia yang udah segitu.
Terus kalau menurut lu.
Kita hitung dari sekarang. Start.
Informasi dapat direkam dengan berbagai cara.
Di telapak tangan, kemudian juga di telapak kaki dan sebagian di genitalia.
Hasil wakaf pengusaha Muslim India Selatan.
Sekaligus jalan keluar masyarakat Belitung agar tak tergantung pada industri pertambangan timah.
Itu minus ya, tapi nggak begitu pengaruh lah.
Melakukan pendalaman pasar hingga mengembangkan digitalisasi sistem pembayaran.
Yang dari bawah itu posterized itu sekali.
Collin Sexton, dan dia juga ada si.
Awal-awal kan dia main kan si Draymond kan.
Bukan menjadi acuan nanti di regular season gimana, cuma.
Tapi si Luka nggak ada perubahan tuh badannya aja.
Kecuali dia setinggi Boban gitu ya, Bo ya.
Game pertamanya dia udah masuk starting full ya.
Kalau gue sih lebih kayaknya ya, kayak gue lebih ke Houston Rockets sih.
Ya beli, beli tas.
Naiknya jumlah pengangguran akibat pandemi bisa diatasi bila sektor korporasi.
Ada yang tahu nggak infonya? Enggak. Jadi si dua orang itu cuma ikut pemusatan latihan aja sama anak-anak yang udah.
Sayangnya, keindahan Pasir Timbul ini tercoreng dengan keberadaan sampah yang terbawa arus laut ketika air sedang pasang.
Iya, kalau mau lihat sisi positifnya dari draft rookie IBL sih menurut gue.
Ini dilihat-lihat lagi di mes nih atau gimana?
Hal ini melambangkan tanggal kelahiran Nabi Muhammad, yaitu 12 Robiul Awal.
Tapi nggak ada ini San, nggak ada godaan godaan dari tim lain gitu?
Artinya kepala daerah seperti gubernur, bupati, dan wali kota.
Alat untuk menyaring si polusi udara itu.
Kayaknya NBA main pakai bola 6 deh, Bo. Nggak pakai bola 7 deh. Jadi ringnya agak lebih.
Untuk mempersehat kompetisi sih harusnya dia memikirkan hal itu ya.
Di Jawa Timur ada gunung meletus.
Tapi paling enggak kalau dinilai dari performance dan penerimaan publik di media sosial.
Mentari Detanzil, Ilham Aji, Tangerang.
Gua sih percaya pasti tetap konsisten sih. Yang namanya Riki Muhammad.
Udah erupsi yang lebih gede dari yang jam 2.30 tadi.
Jadi sudah waktunya untuk menikmati sisa hidupnya.
Nah, kira-kira seperti ini kalau masih baru beli yang versi.
Ini kalau orang Bawean bilang itu rambutan.
Mau ke pantai? Banyak.
Kasian juga kurirnya sih, kebebanan kurirnya.
Katakanlah cukup lama terbentuknya itu.
Nah, ini jadi stempel bagi negara barat.
Berarti lu udah tinggal di Mas SM, istilahnya lu tiap hari juga ikut latihan mereka pagi sore atau gimana waktu itu?
Ya maksudnya yang nggak ada yang.
Jadi akhirnya balik ke apa ya, ke orang yang jadi pimpinan lembaga negaranya.
Udah teriak ya.
Ya, jadi kemarin memang sudah diumumkan satu pasien terkonfirmasi.
Ternyata memang benar bahwa para lansia itu ingin bertemu dengan teman-teman yang dulu.
Jadi Ibu Sony, kalau dalam Ika Wirya itu.
Lo THT gak menarik menurut lo?
Arigi dengan mental yang kita lihat bagus itu jadi di pro akan sama nggak performanya kayak gitu sih.
Doang tuh di layar tuh virtual di Zoom anjing.
Jadi apalagi hutannya menyala gitu, jarang banget kan kalau di Bandung nggak ada gitu.
Bahkan masyarakat-masyarakat yang
Yang bisa ada pemain naturalisasi kan.
Tercatat hingga 27 Oktober kemarin,
Kurir salah alamat gitu sih.
Baik, pertama kan memang kalau kita lihat di tahun lalu.
Dan Pulau Mitita ini masuk ke dalam 7 yang terbaik.
Mereka tahu mereka nggak punya size di timnya.
Masyarakat itu jangan menganggap bahwasannya cukup kita lakukan saja sendiri-sendiri gitu.

Dia ternyata dari musim dua.
Salah satu pijakan karir lu yang cukup ini ya, signifikan ya, San ya?
Mungkin mereka juga merasa perlu kritis, apa perlu pendapat dari teman-teman mungkin.
Apakah digunakan untuk kepentingan lain?
Berawal dari eksperimen mengubah mobil sendiri menjadi camper van pada akhir tahun 2019 lalu,
Ya, bisa jadi James Harden udah menemukan Clint Capela yang hilang lah ya.
Terkait hal ini, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Kementerian Kesehatan Imron Pambudi.
Jadi tiap rumah itu masing-masing punya ceritanya masing-masing juga.
Yang mengakibatkan kerusakan lingkungan.
Modelan dia saat ini tuh.
Dan gue kira paketnya Sixers tuh lebih menarik loh untuk Rockets ya.
Jauh sih, kalau menurut David kayaknya jauh, Bo.
Mereka memilih menggunakan plastik untuk membawa barang belanjaan.
Begitu instagenik hingga memancing pembeli mengabadikan aksinya.
Enggak apa-apa, boleh.
Jadi menurut gue kayak untuk starting five-nya bagus juga.
Nah, cuman tadi Belitung Timur masih menjadikan tambang ini sebagai
Kalau untuk bangun pagi justru malah jadi lebih sering bangun pagi.
Ini orang udah temennya COVID bukannya diapain kan diketawain anjing.
Berdasarkan data pada dokumen pengadilan agama setempat.
Prinsip, filosofi, ideologi, cara pandang, cara berpikir, yang itu semua diungkapkan oleh para calon.
Ibaratnya itu kan ya ada draft yang masuk.
Pas si Lamelo kayaknya udah wise banget anjing.
Dia kan udah maksudnya udah masuk ke.
Masuk juga. Pas terakhir-terakhir kan. Ya. Jadi menurut lu LeBron bisa istilahnya bisa mengangkat tim ini dari
Agak susah juga sebenarnya kalau gue.
Kalau kemarin gue ikut press conference-nya.
Iya, emang jadi kan kayak Nowitzki tuh emang dibutuhin buat offense offense nya aja kan.
Itu gaya mainnya si Lonzo sama si Lamelo anjing.
Jika dibandingkan saat belum bergabung menjadi mitra Credimart.
Memboyong enam orang keluarganya mengurus dokumen warga negara Indonesia.
Gitu kan. Abis itu lu dicengin.
Tapi ternyata itu berbalik arah karena yang pertama Mas Gibran mungkin.
Namun masih ada pertanyaan lagi.
Yang pertama kita akan lihat umurnya, yaitu baru berulang tahun awal bulan kemarin.
Bank Jateng Cabang Klaten juga sudah melaporkan kejadian ini kepada Bank Indonesia.
Yang dikenakan biaya sebesar Rp150.000.
Ya itu justru tim ya. Ya justru.
Lebih deep, lebih deep. Tim lapis dua, tim duanya tahun itu lebih deep, lebih reliable dibandingkan tahun lalu yang.
Saya lima, lima bersaudara. Oh, banyak ya hitungannya ya, Bu ya. Banyak lah. Bungsu atau gimana?
Telur merupakan jenis makanan yang tergolong dapat menyebabkan alergi.
Televisi, sambungan WiFi, kulkas, microwave, kompor gas, hingga tempat untuk mencuci tangan tentu sudah lebih dari cukup untuk membuat perjalanan jauh Anda dengan camper van ini terasa menyenangkan.
Bener anjing 4-0 itu 4 game bedanya 20 poin 20 poin anjing.
Ikut klub juga tuh pas SMP itu? Hmm. Waktu SMP tuh di Manado jarang deh ada klub-klub gitu.
Selain Grand Indonesia, ada Trans Studio Mall di Cibubur.
Ball. Kan Datengin Covington kan? Iya, itu. Iya, jadi benar-benar jadi main benar-benar shoot 3 point. Padahal gua rasa tuh Harden tuh cocok bener anjing main sama Capela. Pernah Iya.
Soal masalah renewable energy limbah.
Kebijakan ini diatur melalui Surat Edaran Satgas COVID-19 Nomor 20 Tahun 2021. Satrio Adi Wicaksono,
Udah dibikin coachnya ini terus.
Edwin udah positif kaya dia dari lahir.
Pemain favoritnya Edwin kan Jakob Poeltl bisa ya Win ya kayak gitu Win.
Musim ini dia kayak nggak main, Bu. Nggak ada nama dia, Bu, di Instagram.
Kalau dari gue pribadi kan mungkin kalau lo udah nggak apa follow gue.
Masa ya si sekelas Giannis dia nyari duit doang gak mau juara.
Lebih ke tempatnya sih, karena tempatnya.
Nah itu di 3 bulan ke depan kemungkinan.
Yang berpotensi multitafsir. Iya.
Kalau gue sih kan udah gue komen di grup kan kalau gue.
Istilahnya kalau kita mainnya kemarin telat panas dalam tanda kutip.
Berarti dia Ricky Rubio banget ya.
Ntar kalau lu jatuh, lu jatuh di antara bintang-bintang gitu.
Akan menerima 319,5 dolar per minggu.
Beneran menurut gue itu Harry Maguire, Kawhi Leonard itu harus gabung dulu satu perguruan yoga anjing.
Biar bisa fokus ke DBL waktu.
Nah, berarti mereka harus mempunyai program kan?
Sepi-sepi aja gue ngedengernya kayak Giannis gitu-gitu. Yang gua bingung.
Bagaimana melakukan mitigasi risiko agar potensi lingkungan yang mungkin perilaku masyarakat juga buang hajat.
Oleh karena itu korban inilah maka yang menjadikan pertanyaan nanti.
Untuk memodifikasi satu mobil menjadi sebuah camper van, Indra membutuhkan waktu sekitar 2 hingga 3 bulan.
Baik, Sufiani Tanjung melaporkan dari kawasan wisata Puncak, Jawa Barat.
Jadinya mainnya nggak perlu susah payah gitu kan.
Nimbul masalah baru lagi dong.
Jadi artinya tidak perlu.
Cuman ya nggak tahu juga nih apakah Giannis bisa jadi Nowitzki 2011 gitu kan.
Tapi saya yakin itu dapat dengan mudah diatasi karena pasti ada itu dan banyak cara yang dapat dilakukan.
Ini bisa diperhitungkan sih harusnya.
Di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Defense terhadap defense dari lembaga negara, defense dari presiden, defense dari penguasa terhadap suara yang berbeda.
Dan banyak didatangi pengunjung lintas generasi dari lintas kota.
Saya juga bisa merasakan ada rasa sedikit telur asin.
Maka dipercaya secara saintifik bahwa Tarsius adalah primata purba yang selamat dari zaman dinosaurus sampai sekarang.
Bahkan toilet ini juga memiliki beberapa toilet khusus untuk difabel dan lansia.
Saya kira kalau klinik untuk penanganan baby blues itu mungkin masih bisa.
Gue berpihak kepada tim-tim selain Brooklyn ya.
Nah ini gue pengen denger denger dari lu pada nih.
Suku bunganya hanya naik 25 basis point dan diprediksi akan melambat.
Jadi bidan itu akan bertanggung jawab seluruh kegiatan kesehatan yang ada di desa itu.
Kan nggak ada. Yang ada cuma yang 5 on 5 nya gitu kan.
Ada banyak nih kita prediksi IBL.
Diikuti dengan perilaku mencuci tangan yang bersih.
Jadi dia ketemu orang.
Oke, sementara ini kita masih berbicara di awal fokusnya kepada kendaraan, problem kendaraan.
Menjadi bahaya bagi kehidupan ekosistem di sekitarnya.
Jangan jauh-jauh, lu lihat final kemarin aja.
Tapi kayaknya Edwin kalau gue liat-liat dari mukanya sih pengen lihat analisis-analisis dari Dwi Yosef sih, Bo, kayaknya.
Semangatnya Wizard lah buat Iya. Mental breakdown ya buat Brooklyn. Bukan mental breakdown, mentalnya si Brooklyn mah nggak apa-apa, Ja. Mentalnya si Wizard yang naik. Mentalnya Brooklyn mah udah kuat, udah.
Buka setiap hari mulai jam 4 sore hingga 12 malam.
Barisan belasan mobil balap ini siap berpacu.
Ya mungkin si siapa Popovic lagi mencari the next Tim Duncan mungkin, Bu.
Tapi kalau gue ngeliat dari.
Nowitzki, Tim Duncan gitu-gitu gak ada kemarin.
Demikian info terakhir dari Pulau Tagulandang.
DeAndre Jordan gitu kan.
Ayam yang digunakan adalah ayam yang berumur relatif tua.
Real focus on cost of living changes being allocated to those groupings.
Di IBL sih kemarin ada yang nanya juga wartawan.
Di kawasan Kecamatan Manggala pada Selasa dini hari.
Kontakan sama orang yang positif itu.
Jadi memang sudah ada tim ini sejak awal untuk bersama-sama mengamankan sistem informasi yang digunakan untuk kepemiluan.
Yang keduanya tentunya akan terlibat dalam.
Selasa siang, tim Inafis Polrestabes Makassar melakukan pemeriksaan.
Dong pasti. Ya. Tadi.
Di jalur antara Blok M sampai wilayah kota, misalnya, sedikitnya ada 3 mal yang kondisinya kembang kempis.
Sampai saat ini masih dilakukan pengecekan dan pendataan jumlah nasabah.
Banyak bener anjing pemain Lakers sekarang.
Rekor terbaik lah tuh buat Dallas tuh.
Padahal kan bawang enak tuh kalau krenyes-krenyes gitu.
Shooting percentage nya Golden State Warriors seluruhnya jadi turun pokoknya.
Dapet debut yang manis juga lah di.
Kita nggak bisa pungkirin kalau dia tuh gila banget di bola basket.
Si Ben Simmons sama Joel Embiid mah ini.
Cuman ini jangkauannya udah lebih jauh lagi ini.
Apalagi Susah ya. Gue juga ngeliatnya susah sih.
Dan bagaimana dengan pekan ini? Apakah big cap perbankan dan juga sektor teknologi juga akan menjadi penopang pada pekan ini?
Yang jab step medium gitu lah.
Oh, Giannis ganti nama jadi Gianni.
Langsung murah itu. Itu defense nya juga lumayan.
Day yang akan diselenggarakan pada tanggal 7 Oktober di Melbourne. Jika Anda ingin mendengarkan wawancara
Iya, langganan BPJS dia anjing sama kayak Sterling.
Meski demikian, Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi mengklaim.
Betapa penting harus memberikan vaksin kepada anak-anak mereka.
Akhirnya dikasih kesempatan di tahun ini, saya harus bekerja keras untuk menantang dunia digitalisasi melawan barang-barang jadul.
Dan itu bisa disebarkan di media sosial, terutama TikTok kan gitu, karena visual.
Bagaimana peluang pekan ini? Apakah bisa menuju ke level 7 ribuan?
Proses modifikasi mobil menjadi sebuah camper van juga tidak bisa dibilang mudah.
Mending Mika berhenti sekarang.
Kobe White.
Karena satu, kasus ini tidak terlalu berat ya.
Bergabung dalam BioBlitz bersama komunitas sukarelawan.
Kayak si Sabonis kan pemain Lituania.
Limbah makanan atau limbah pangan ya.
Bahkan kemudian tenang Mas Gibran, semua ada etiknya gitu.
satu per tiga puluh enam sih mending green lo save masih satu per tujuh waktu uu fest
Tetapi juga bisa yang sifatnya IPV ya, atau yang
Ada undang-undang ketenagakerjaan yang saya tahu nomor 13 tahun.
Ini siaran bisa diberhentiin sekarang gak?
Kalau Mike Daya digituin masih mungkin.
Tapi ternyata surprise-nya yang kayaknya yang surprise adalah timnya Gibran nih.
Khris Middleton jadi seru gitu kan lawannya.
ngapa untuk ditread sama hal ini juga lebih gede lengkap lah sebenarnya simen stu cuman masih muda
Dan berharap kedua pelaku diganjar hukuman seberat-beratnya.
Jadi bisa mensimulasikan G-force, terus.
Sehingga ketika tidak patut, potensi adanya suatu pelanggaran atau kejahatan.
Ia mengajak banyak komunitas adat untuk ikut menolak pertambangan timah.
Dibanding East juga rekor dia kayaknya paling bagus ya Jazz itu sekarang.
Dia emang anaknya suka beda-bedain.
Nah, ketika bicara pariwisata,
Dan dari 100 backlog, pasutri ini bisa memanen 10 kg jamur.
Dalam berbisnis itu harus kuat, harus akurat.
Namun sayang, keberadaannya berangsur-angsur menghilang.
Oh, Jogja kayaknya udah deh. Yang udah.
Daripada H-3, H-4.
Statistik dia bagus terus, makanya mainnya untuk.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat
Tapi hesi dia emang sempurna banget sih menurut gue anjing. Hesi dia tuh.
Banyak yang pro and cons. Wah.
Oke, jadi ternyata masih lebih cepat naik sepeda road bike ya dengan full goes, tapi dalam kondisi lalu lintas tidak begitu macet.
Gua mana ada waktu anjing nonton live, orang kerja gua.
Ibarat itu kalau akun ketemu Ilkom, akun mundur tuh Win, anjing.
Ya. Ada lima. Yang pertama itu LeBron, Jokic.
Yang jelas, semua perubahan dan modifikasi pada camper van hasil karyanya dibuat berdasarkan keinginan dan kebutuhan pelanggan.
Prospeknya ke depan, apalagi di tim yang.
Eh, tapi ngomong-ngomongin Giannis, kayaknya si Giannis makin ke sini.
Jadi hari ini kita mau bahas apa nih guys? Naturalisasi lah, gila lu. Iya, lagi hot ya. Iyalah, langsung aja lah.
Ngapain gue juga butuh anjing. Realistis.
Ya kebetulan saya kan ikut timnya.
Meski banyak keluarga membuat berkat modern,
Odds baru ya, odds baru tuh.
Iya, makanan yang pada umumnya dijual di warung tenda kaki lima ini.
Karena beberapa kebutuhan mulai dari makanan, pakaian, hingga hiburan bisa Anda temukan di mall.
Agar kondisi kendaraan di kala macet ini nggak bermasalah.
Bahkan simulator ini juga digunakan berbagai pabrik otomotif untuk berbagai keperluan.
Sejak 2021 yang lalu.
Suasana Bank Jateng Cabang Klaten di Jalan Pemuda Kabupaten Klaten.
Dan yang satu juga Andre Adriano kayak Alex bilang di game yang terakhir juga jadi top scorer kan.
Dikit, emang dia lebih ke tipikal ini, Bo.
Juga ikut membantu dalam hal ini?
Indonesia kan juga sudah menandatangani.
Dulu main capsa santai Win sampai jam berapa pagi.
Kobe kan. Pas terakhir kan keadaannya udah 5 cincin, Bo. Ini Harden keadaannya belum sama sekali ini masalahnya. Ya iya.
Karena tingkat indeksasi untuk Higher Education Loan Program atau HELP.
Sama Keldon Johnson sih dua pemain yang menurut gue.
Kami singgah ke tempat makan yang menyuguhkan barbecue dan sukiyaki.
Nyatanya terdapat mal yang dikatakan sepi pengunjung atau bisa disebut sebagai mal yang hampir mati.
Persen pengeluarannya disalurkan ke barang dan jasa.
Ada perayaan Natal juga.
Dia di luar garis 3 point.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ibaratnya dia attempt-nya kebanyakan gitu.
Ya, ada beberapa kontroversi dalam kepemimpinan dia.
Kayaknya hype nya tuh kurang ya.
Sebenarnya gue juga antara Bradley Beal juga bisa.
Kita masih bisa menjemput dan juga mengantarkan pulang ke aged care-nya.
Belum tentu orang yang kelihatannya cantik.
Memang rasa hormat itu adalah salah satu di antaranya.
Dan ini mereka dikurung di dalam rumah ya.
Nowitzki season akhir waktu main sama Luka.
Tapi kalau gue ngeliatnya kalau misalnya Kevin Durant berhasil nih di Brooklyn gitu dapet cincin juara.
Topik pertama aja nih, Bu. Kira-kira yang paling hangat apa nih? Paling hangat ya pastinya kan.
Karena tak sesuai dengan prinsip kedaulatan di tangan rakyat.
Yang berusaha untuk mengurangi sampah.
Gue udah bener-bener kayak si Edwin lah ngeliat James Harden ke Nets itu.
Padahal letaknya cukup strategis karena hanya butuh
Gila lu ke mana aja sih, Ja?
Gue sih kalau gue ngeliatnya dari Embiid kayak gitu, Ban.
By the way.
Tapi at least dia punya momen itu, Win.
Kalau kayak Mike Dayo analisisnya masih mending lah.
Pada ikan misalnya dikatakan keberuntungan karena cara mengucapkannya sama dengan you.
Gue lupa dari si quote siapa tuh pemain yang ngomong. Ada yang ngomong kayak gitu.
Di mana pasal 18 dalam Undang-Undang Dasar hanya mengamanatkan
Eh, tapi Marc Gasol belum ini ya.
Khususnya di daerah-daerah endemi rabies.
To better management outcomes.

Undangan jadi lebih besar.
Mungkin saja Ika Wirya dapat melakukan acara.
Kondisi ini yang mendesak untuk diberikan vaksin dan serum anti rabies.
Jadi mitosnya pelilean itu adalah pembawa sial, monyet hantu.
Dulu yang cuma si Fred VanVleet sependek itu anjing.
Mual, dan muncul ruam-ruam kemerahan di kulit.
Yang ngedengerin 3 hari sekali ya.
Pertama kita lihat dari rupiah, itu menguat dari 15.500 ke 14.800.
Iya sih, itu main semua ya? Ya.
Kalau beda gerakan Kyrie, terus tanya Edwin.
Tammy Abraham. Nah, kalau satu lagi, sebenarnya kalau NSA kemarin gue nonton scrimmage-nya adanya B-Boy.
Namun, dengan menurunnya persetujuan visa pelajar.
Untuk bergabung juga dengan organisasi yang lain.
Di Instagram ya hampir semua.
Bisa lebih ngasih inilah, ngasih lihat kalau ya gue bisa blend gitu sama sistemnya dia.
Kedua tersangka ditahan di Mapolrestabes Makassar dan terancam hukuman penjara seumur hidup.
The Fed juga memperlambat kenaikan suku bunga acuannya.
Kata si Ci Belen kemarin.
Dan sampai jumpa di lain kesempatan, Bu Ayu.
Pas SD ya paling beberapa doang yang tinggi.
Kalau memang lebih matang pertama.
Tergantung jenis mobil dan seberapa lengkap fasilitas yang diinginkan.
Mungkin 55 juga masih.
Selamat pagi, siang, sore, dan selamat malam.
Cuman dulu ketika bahasan tentang pencemaran lembaga negara itu dibahas.
Pupil pada matanya membantu Tarsius beradaptasi dengan kondisi cahaya yang redup.
Awal tahun ini hanya 4 tenan yang terlihat masih bertahan.
Si Abu kemarin nunjukin kan Bo yang jadi.
Untuk terlibat dalam mengidentifikasi.
Prof, bagaimana caranya supaya kasus-kasus seperti ini tidak lagi muncul?
Apa mengerangkan apa matanya dikeringin gitu loh, kayak anjing lu main apa sih di bawah nerobos-nerobos gak jelas.
Sementara ketupat selalu dirindukan saat momen Idul Fitri.
Sedikitnya 5 jenis BBM non-subsidi mengalami penurunan harga, di antara Pertamax, Pertamax Turbo, Dexlite, dan Pertamina Dex serta Pertamina Green 95.
Sepeda sudah di Kalimalang, kita masih menunggu LRT.
Jadi perbankan tentu masih akan rally.
Datang ke Singapura, cari aja rumah yang penduduknya daripada Gunung Teguh.
Gue kan ngupload di Instastory kan.
2003 kalau nggak salah, apa 2000 berapa gitu.
Gibran sebagai anak sulungnya pada saat itu tentunya dikenal masyarakat.
Gue tadi kan sempat nonton highlightnya juga, ternyata si PG sama Leonard itu di quarter pertama.
Tandai dalam satu kali masa inkubasi terpanjang yang bersangkutan baru kembali dari perjalanan luar negeri dari daerah terjangkit.
Enggak, Bo, di Cavaliers kan 23 LeBron. Kalau di Heat baru.
Cuman gue mungkin sedikit ini ya.
Tetapi tetap melalui mekanisme.
Sebentar Bu Ayu, mohon maaf.
Yang kurang tuh cuma big piecesnya aja, ngerti gak? Oh, iya. Iya.
Sehingga nggak tahu apakah itu dari Australia, Indonesia.
Tapi ini kan kita berempat aja nih.
Ke dia doang aja bolanya aja.
Anjing, makanya dia pede banget gak di trade kan?
Oleh karena itu dalam bisnis pun juga kayaknya asas kepatutan, asas keseimbangan.
Yuk, ini biar kita lurusin dulu nih yuk. Maksudnya biar teman-teman tebas tuh nggak bingung.
Nah ini kalau lu pada nih ngeliat nih, kita ngomongin divisi putih dulu deh, ada SM, ada Prawira, bahkan ada di situ ada Indonesia Patriots.
Rasanya seperti lele goreng yang original.
Jangan sampai Jamar main di tim besar lagi gitu loh.
Enggak, Bo. Lu tau gak, Bo, Spurs lu gimana mau bagus? Udah lu kalahin aja satu season biar dapet draft.
Tadi, pastikan mereka berangkat pasca subuh, setelah subuh mereka berangkat.
Jadi mohon Bapak secara ringkas lagi diingatkan.
Ini saya agak sedikit norak ya, karena saya sudah lupa pernah makan.
Karena memang DPR kan menganggap bahwa persoalan ini sudah selesai di 2019.
Malah lebih gue ngeliat lebih hatinya lebih ada dia pengen pindah gitu anjing dari gestur mainnya gimana.
Berarti Edwin kemarin juga bukan prioritas dong?
Roby Bernardi, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.
Dan ada prepare juga buat.
Manajemen standar-standar aja ya biar cepet lulus ya.
Nah, tadi dikatakan oleh Pak Kunto karena ekspektasi terhadap Cak Imin ini kan cukup rendah ya melihat debat sebelumnya.
Disajikan secara prasmanan, pengunjung pun bebas memilih menu.
Buat basket lah pastinya kan.
Sebelum NBA kan IBL biasa ya. Pasti. Ini kalau.
Mungkin Brooklyn yang digadang-gadang kayak super.
Viewers kayaknya ini deh banyak-banyak bakalan dapet rookie-rookie bagus nih kayaknya.
Apakah dari Januari ini sampai Maret nanti akan ada perubahan roster lagi?
Podcast dia mah udah kaya. Podcast kita kan ini jauh.
Kecuali kalau misalkan mepet, kayaknya lebih susah sih ngambil cari tiketnya gitu.
Kepala negosiatornya udah ketemu tuh.
Emang harus dilihat lagi ya untuk fokus interestnya. Iya, betul.
Dan tidak menambah tekanan inflasi yang lebih luas.

Sebab pada usia ini, otak bayi masih dalam tahap perkembangan.
Selain merasa nyaman berjalan-jalan di luar ruangan.
Malah menjadi happy sehingga kita berkeputusan sebaiknya tahun depan.
Kembali bekerja setelah libur panjang menjadi tantangan tersendiri.
Menurut data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Terus dia gak berhasil dapetin si Bojan Bogdanovic.
Tapi apa perasaan gue doang ya Julius Randle tinggian?

Jadi mendengar dari berita-berita kriminal di sekitar lingkungan saya dari bapak-bapak polisi.
Saat pemerintah membuka izin penambangan timah.

Ini merupakan pertama kalinya saya menginjakan kaki di Bumi Moro.
RSCM. RSCM bener. Terus kalau misalkan lu latihan sekolah sama SM baginya gimana tuh berarti tuh?
Enggak. Harden udah gak cocok di NBA dia. Udah gak bagus.
Kalau yang komentator si Clay itu.
Kalau misalnya ini kan udah resmi main nih mereka.
Soalnya menurut gue itu kan yang berbeda ya dibanding.
Dan pertumbuhan mobil listrik jika tidak disertai dengan pengadaan infrastruktur charging station tadi, tentu ini menjadi persoalan.
Bagaimana kesiapan kita menghadapi cacar monyet? Seberapa cepatkah penyebaran virus ini?
Kalau gue sebenarnya di top of mind gue.
Jadi sebelum dibangun kita simulasikan terlebih dahulu di dalam software ini.
Limbah makanan itu produk daripada.
Soalnya si Kyrie waktu sama KD juga bagus mainnya.
Iya, yang Kawhi berdarah lawan siapa sih? Iya. Lupa gue nonton full tuh. Aduh.
Akibat kemacetan ini akan menimbulkan fatigue atau keletihan, ditambah lagi kita lagi puasa.
Enggak, Bo, tapi yang ngecengin juga masalahnya Klay Thompson, Bo. Semua orang juga tahu dia shooter pak, shooter mampus kan. Iya sih. Ya udah lah ya. Ya, iya, jadi mau marah juga bingung anjing.
Dan dia sudah membangun pola adaptasinya.
Membuat makanan ini bisa dinikmati dan semakin digemari oleh berbagai kalangan.
Perlu dipahami kemungkinan-kemungkinan daripada kemungkinan buruk tadi.
Dia naik turun gitu, nggak konsisten gitu kan.
Kemudian lewat meja pencucian, tailingnya masuk ke sungai langsung.
Lembaga-lembaga untuk mendapatkan masukan tentang 14 ini.
Curry masih belum bisa ya bang? Kalau untuk.
Pelarangan bicara, menyampaikan demonstrasi di depan umum. Demonstrasi.
Kayak ya mau gak mau ya gue main aja lah udah kayak gitu.
Jadi intinya kalau mau nonton beli aja pay per view, jadi murah meriah.
Sejauh ini Pak Syahril tadi sudah sebutkan ada 24 kasus suspek ya.
Dan gue ngeliat ngeliat dia pas di Indonesian Warriors kemarin juga kayaknya.
Gue lebih sering gak kayak Cleveland ya maksudnya.
Berat juga ya karena saya harus memutar dengan tangan, jadi secara manual.
Iya emang, makanya dia berani-beraninya ditinggalin hari Minggu ini loh. Buat iya gitu loh.
Dapet kabar kalau misalnya.
Kayaknya itu kalau nggak ada Keldon Johnson sama Derrick White main sih habis itu Spurs musim ini.
Ya di rangkaian FIBA tahun ini gimana nih San?
Jadi ide untuk menyenangkan orang tua.
Ya pasti yang kayak Arigi kemarin ke Pelita Jaya, ya kita semua udah nggak kaget lah.
Dilempar ke dia ya, cuma ditaruh di bawah anjing.
Daripada urusan ini kan sampai polisi.
Tapi rebound sama assistnya masih sama gitu loh.
Tadi sudah kita bicarain soal mobil, bengkel, dan lain-lain. Kemudian persiapan daripada kendaraan sudah kita lakukan.
Sebelahan sama ku berapa ya?
Kemarin kita lihat Wuling Air EV ini, mobil listrik harganya mulai dari 200 jutaan tadi yang saya sebutkan.
Dallas gue nih pelan-pelan tapi pasti, Win.
Bagaimana Anda melihat sentimen data PDB ini akan mempengaruhi pergerakan IHSG hari ini?
Karena mengandung alergen atau zat pemicu alergi.
Begini anjing. Kyrie, KD, Harden anjing.
Lahir dari isu bagaimana memberi makan.
Banyak kan kayaknya Curry mempelopori lah istilahnya.
Kalau Ibu biasanya belanja sampai habis berapa sih?
Sistem gitu main gitu sih.
Harganya turun 50-70% dibanding biasanya.
Termasuk ikan di lautan dan binatang unggas.
Gue malah justru nonton 55 nya daripada dunk contest gitu-gitu. Oh, lu.
Saya dapat informasi, terus saya langsung ke Polsek.
Udah ngeliat dari si Clippersnya ya, maksudnya setelah dilatih sama si Lue ini dia lebih banyak share the ball gitu karena ada si Ibaka juga di situ, ada Batum juga, ada Patrick Beverley.
Atau makanan yang diremukan dari Jawa Timur.
Terima kasih pengamat komunikasi politik.
Karena kalau di Australia itu lain lagi.
Dulu gue kayak underestimate gitu kan sama Abraham, kayak dia apaan sih, udah sih.
Di halftime lu bisa skor 50, lebih 50.
Kita mengerucutkan menjadi 70 tahun ke atas.
Pembacaan Kitab Barzanji dan Asrokalan.
Jadi dia dikasih shoot lah, dikasih ngedunk lah.
Bukunya makin parah anjing.
Apakah bisa mengingatkan saya akan nasi goreng di kampung saya?
Pak Budi itu hadir di tengah-tengah seperti itu.
Kan apalagi dia kalahnya sama Denver tuh di comeback kan 3-1.
Steven Adams kan, si Steven Adams yang jadi.
Latihannya Chan sama doi? Iya.
Lembaga tinggi negara. Karena lembaga tinggi negara itu kan ada 7 itu ya. Oke.
Ketupat dalam tradisi Jawa Islam memiliki makna ngaku lepat atau mengakui kesalahan.
Itu dari Indonesia government bonds kita yang 10 tahun itu yieldnya dari level 6,9% di awal tahun sekarang sudah menguat ke 6,5.
Dengan menyelidiki berbagai spesies yang ada di wilayah tertentu.
Tapi kan lu dari dulu fans banget sama si Kyrie ini dengan Illuminati-nya itu.
Di Spotify. 15 minggu itu berarti berapa bulan tuh? Ya. 15 minggu itu berarti 15 bagi 4 tuh, Bo. Berarti mungkin.
Itu semua satu ruangan itu versi Lakers back to back.
Yang ngebut-ngebut gitu, yang enteng.
Nah, bagaimana kemudian masyarakat awam, Pak, ketika mengalami gejala-gejala yang juga sebetulnya sebagian besar mirip dengan COVID untuk bisa membedakan bahwa mana COVID, mana monkeypox begitu?
Yang dikir ini adalah untuk mengiringi bacaan sholawat.
Bakal step up banget nih kalau menurut gua.
Berapa jumlah warga yang terdampak?
Nembak mediumnya oke, inside feeder juga jalan.
Tapi emang spesial sih itu pemain satu.

Jadi nanti akan kita jelaskan juga profilnya secepatnya akan kami keluarkan.

Res area 228A Jalan Tol Kanci Pejagan di wilayah Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Setelah siap, dilanjutkan menggabungkan olahan telur dengan lontong, kentang goreng, tahu goreng, dan tauge.
Antara para fraksi-fraksi yang menaungi anggota-anggota DPRD di daerah-daerah tersebut.
Itu memang ada ya, memang ada.
Ketika di take gambar ini, dan kita akan masuk untuk proses bikin buburnya.
Karena PKK itu kan ada di.
Tapi itu bagian dari didikan saya.
Perjalanan yang saya tempuh hari ini cukup jauh.
Beberapa pengamat ESPN juga pada ngomong ya.
Dengan kehilangan siapa lagi lah.
Ah, gue masih bisa nih pasti ngelawan si ini si ini.
Soal personality atau kepribadian.
Dia keluar juga nggak boleh kan.
Ya mentalnya sih oke sih kalau gue lihat. Kalau gue lihat ya. Iya.
Rangkum minggu ini dan biasa seperti biasa.
Ini kalau gue bandingin sama DeMar DeRozan.
Markelle Fultz namanya sebenarnya cuma.
Kemarin sih udah sempet massage ya.
Muncul kasus yang ada di sekitar Jawa Barat dan itu juga dimiripkan dengan kasus yang terjadi di Sudan saat itu.
Anggaran tersebut bertujuan untuk memberikan bantuan yang ditargetkan dengan pengeluaran minimal.
Karena di pemerintah Provinsi DKI Jakarta pun juga sudah menuangkan aturan ini.
Baru mulai kayak lebih support gitu lah.
Ada gabungan itulah berdiri namanya jadinya.
jadi lebih lebih banyak mobil yang bisa diubah menjadi sebuah campervan
Ya, Trailblazers seperti tahun ke tahun kita bilang dari awal serem, tapi nanti ujung-ujungnya playoff kalah lagi.
Dan di debat ini kita kan ingin.
Harusnya kalau dari tiga itu sebenarnya susah sih kalau gue ngeliat si Jokic juga bagus.
Sejak ada Islam di Rantau Panjang ini.
Langsung kita lihat juga apa saja harta yang dimilikinya, 25,5 M ini dari Gibran ternyata cukup banyak ya.
Perkembangan ini mendorong para ahli untuk menyerukan peraturan senjata otonom.
Sebagai orang Yunani gitu kan.
Bakal ngasih sesuatu yang berbeda gitu kan.
Kayak jam 41 udah gak sabar nih gue liat-liat.
Beberapa pengunjung pasar juga masih jarang membawa tas belanjaan.
Melibatkan komunitas dalam BioBlitz.
Kita kan tiap minggu bahas basket.
Untuk sekarang lebih mudah sih.
Saling serang dan sindir tidak luput menjadi gimmick yang dikeluarkan antar kontestan.
Nggak salah tuh tiap hari dia datang-datang ke lapangan di lorong tembak bisa masuk sih.
Untuk melakukan meningkatkan imunitas.
Gue kira dia nembak 3 pointnya bakal lebih banyak gitu.
Anyway, congrats lah buat pemain naturalisasi yang udah bisa main.
Soalnya kan bisa aja namanya Indonesia kan tiba tiba suka berubah kan.
Blake Griffin juga mau windmill lagi juga masih bisa gitu.
Income, and yet we're not seeing a
Tetapi yang khas adalah sambalnya.
Tetapi memang kan ada beberapa usulan bahwa ini tidak diterapkan, apa diharapkan mungkin sebagai himbauan.
Di mana kasus yang sekarang.
Dan didiagnosis pastinya melalui PCR. Baik.
Comeback lah kesannya gitu kan ya. John Wall ya. Gue sih Harden masih bisa lead the team sih walaupun masih udah ada John.
Ketika melakukan aset yang kemudian aset bergerak tidak dipindahkan.
Untuk bersih-bersih, untuk menyiapkan diri untuk balik kembali ke pekerjaan.
Jadi kita tidak perlu mematikan speed limiter dulu.
Tapi ya kalau berdasarkan voting kemarin ada tim besar yang menolak naturalisasi, tapi ketika udah di approve jadi dapetin pemain naturalisasi sih agak lucu juga sih, Bo, kalau kayak gitu. Iya.
Mending Mika berhenti sekarang daripada urusan ini Mika sampai polisi.
Sekitar 14 jam kalau direct flight.
Setidaknya 18 laporan polisi kini menanti mereka.
Karena waktu itu bertepatan dengan final football itu loh, Bu.
Dia ada pemain baru gue lupa tuh. Nomor.
Tidak akan terjadi dengan yang namanya BPD.
Iya, dia izin dulu kalau misalnya main away.
Mudik, Anda kirimkan mobil Anda ke bengkel-bengkel authorized tadi untuk diperiksa secara keseluruhan.
Sudah jelas disebutkan bahwa pulau-pulau kecil dan pesisir.
Sudah pasti masuk contender playoff ya.
Banyak pihak di sektor pendidikan tinggi khawatir ledakan mahasiswa internasional sudah berakhir.
Gue udah berangkat dari jam 4 pagi. Teman-teman tebas nih.
Tentu saja berjualan menggunakan sepeda motor lengkap dengan gerobak yang telah dimodifikasi di bagian kursi penumpang.
Lu kalau pecinta Jordan sih dari dia detail banget sih itu.
Sebenarnya yang bisa dibanding yang bisa ngebandingin LeBron tuh cuma satu, Kevin Durant doang kalau menurut gue sekarang.
Ya itu model-model inilah.
Dan itu yang dibuatin satu display masing-masing kayak si Thomas Teddy, Andi Batam, Denny Sumargo.
Rasanya seperti berjalan di atas tepung.
Kan? Jadi gua sadar tuh pas lagi mau nembak kan, ah ada kamera nih, Fade away ah, fade away.
Dari dulu kan kalau Bradley Beal kan nomor 2 nya John Wall kan.
Menambah panjang deret penyebab tarsius terancam punah.
Dan ISO player ada di satu tim gitu.
Mungkin Westbrook juga merasa anjing gue dapet role lagi nih setelah gue setahun sama James Harden.

Anak yang dibunuh ini akan dia jual.
Kalau bahas di bawah tiga besar tadi ya.
Iya, kalau di luar itu bisa lama.
Kita mengenal virus ini menular melalui kontaminasi tinja.
Menyambut Festival Mooncake, sebuah hotel bintang 5 di Maijen Sungkono, Surabaya.
Dengan lu 5 tahun beruntun lu masuk final.
Saya kira itu kalau beliau-beliau itu sudah tahu.
Maka valuasinya menurut saya sekarang itu.
Salah satu pemain yang.
Dia habis tanding sini langsung lanjut.
Asik. Casual, casual kalau kata orang casual. Kata.
Kayaknya iya deh, setahu gue soalnya pernah baca waktu itu PSKD salah satu sekolah yang ada eskul e-sport.
Kalau misalnya ini emang benar-benar di approve, ya regulasinya tolong dibenerin gitu.
Nusa Tenggara Barat juga akan menggelar kegiatan balap mobil dan MotoGP di sirkuit Mandalika, Lombok.
Mahasiswa keperawatan, kebidanan, pengajar dan pekerja sosial.
Dihebohkan dengan adanya jasad mayat anak yang disimpan oleh kedua orang tuanya berbulan-bulan.
Manajemen perjalanan yang ditanyakan itu apa saja, mencakupi perjalanan.
Dan mengakibatkan fenomena yang dikenal dengan shaken baby syndrome.
Semakin Anda mendekat ke Pulau Mitita, semakin indah pemandangan bawah lautnya.
Sri Guru Granth Sahib di Jalan Imam Bonjol,
Ke sini. Jadi si pemain, kalau menurut gue sih si pemain-pemain yang di draftnya itu jadi kayak nggak ada deg-degannya.
Ya menurut gue dengan dia di gangbang gitu.
Chan, main di Bandung, belanya Jakarta.
Pada waktu pertama itu ada warga yang komen, nggak usah di dalam rumah, di sana.
Namun pada tahun 2023 untuk pertama kalinya mereka berkolaborasi agar menjadi daya tarik wisata.
Cuma Marc Gasol bantu di offense sih. Passingnya.
Di mana komputer atau mesin mampu meniru kemampuan pikiran manusia.
Obi Toppinnya New York Knicks belum main ya dia ya?
Untuk mencari itu sekitar.
Kalau berarti kan masalah di depresi ya.
Untuk mendapatkan fundnya ya untuk ke depan.
Kayak ada dua atau tiga yang paling tinggi di SD.
Lelenya memang digoreng sangat kering.
Makasih banyak buat Kak Teki sama Kak Belen lah ya.
Brodie Fenny adalah seorang ekonom dari NAB.
Karena itu tidak ada indikator yang jelas.
Eh, rookie-nya keren anjing.
Dulu main, Bo, berasa capek bener anjing. Iya gila anjing. Mobil udah gak ada Pau Gasol ya. Iya. Gua kira dia kalau lupa bayar asuransi pruden dia.
Semua apanya? Semua tim-timnya.
Tumpeng itu diasosiasikan dengan gunung.
Oke. Oke, lu tapi ini berarti ke gereja dulu apa gimana tadi nih? Gereja aja nanti jam
Pilihan menunya ada paket barbecue maupun sukiyaki untuk 2, 4, sampai 6 orang.
Si Adis langsung dipecat boy itu.
Yang lebih asyik lagi, katanya sewa hotel, villa, atau kos eksklusif di Bali.
Kostas ya? Kostas, Kostas. Thanasis yang di Lakers.
Dapur Kata Data Podcast. Halo sahabat Kata Data, ini adalah episode baru dari podcast.
Dan telah memecahkan rekor muri dengan kategori fasilitas toilet terbanyak.
Seperti apa bentuknya dan bagaimana.
Kehilangan orang-orang tercintanya di kecelakaan Sriwijaya Air SJ182. Ya, jadi semoga orang-orang yang
Mereka menang mau dengan defense yang bagus nih.
Lihat kira-kira siapa yang paling worth buat jadi MVP.
Faizal Wahyuni, Presiden Persatuan Bawean Singapura, kembali menginjakan kaki di Pulau Bawean bersama 8 anggota keluarganya.
Baru ya, dan gue juga pengennya sebenarnya nama-nama baru yang menang. Bukannya bukan LeBron lagi, bukan Kevin Durant.
Kyrie lah, nabur sajen.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Syair Kitab Barzanji ini dibawakan kelompok penabuh Diker.
Habis bingung juga ya kalau bilang tim pelapisnya NBA kayak pelapisnya ya udah gitu.
Bantalan di ujung-ujung jari kakinya membuat ia bisa melompat hingga 4 meter untuk mencari mangsa.
NBA untuk dapetin keuntungan dari All Star itu sih.
Terlihat lemas dan mengantuk tiap saat.
Tim pelapis bisa dibilang lawan tim ya prime, bukan prime ya, maksudnya tim.
Tapi berarti artinya kompetitif ya, Bo?
Oh iya, tau gue tuh yang side step gitu ya?
Aja nih buat bikin pamor apa.
Apalagi kita lihat masih prime ya Patty Mills, walaupun umur udah ada umur gitu. Patty Mills.
Kita akan datang kalau ibu itu tidak periksa.
Untuk di Indonesia sendiri, hari lansia ini justru malah lebih.
36. Itu lucu banget sih gitu tuh.
Ya semoga sih ini jadi season yang bagus buat Harden juga ya.
Sehingga kalau di total jumlahnya sebesar 2,04 triliun dan juga tanpa utang.
Seperti Perwira dan Eka Wirya.
Dalam jarak kurang dari 1 meter dalam waktu lebih dari 15 menit.
Ketiga, menyeimbangkan upaya mengatasi scaring effect dan meningkatkan produktivitas serta pertumbuhan.
Ya, dan ini.
Cuma gara-gara si Damian Lillard beberapa kali melakukan buzzer beater.
Itu dia nge-fake bola tuh belum sampai. Dua-duanya lompat kan, Ja?
Sehingga mereka nggak boleh keluar rumah.
Ya, gue sih berharap yang.
Hal itu membuat Tarsius masuk dalam kategori hewan dilindungi.
Sama kayak yang gue bilang kemarin sih, yang di awal-awal kenapa si siapa tuh yang di minggu lalu pokoknya gue bilang karena ya mereka cara main mereka udah beda banget menurut gue.
Cuma kan kalau orang yang.
Tapi ya sekarang PR-nya Steve Nash menurut gue.
Apa bedanya KUHP baru dengan KUHP lama?
Gue mau nyari teman dulu. Iya, gue nontonin skor akhir dari repostannya Basketball Daily Dose. Itu lu. Tapi yang kemarin lu pada Tapi gue
Tangerang. Ini kita semua pakai ini, pakai masker, pakai face shield, pakai APD.
Mungkin kalau ini gue masih keluar dari statistik dulu.
Nah, Curry tuh bareng tuh. Apa apa? Curry bareng tuh ntar sama Bradley Beal.
Kan gitu. Nah, tapi ketika bicara ketemu dengan sebuah seekor tarsius.
Dengan menerapkan panduan piring makan T.
Ya.
Dimungkinkan dengan adanya suatu TPPU.
Padahal Indonesia sendiri sudah mengantongi sertifikat bebas polio oleh WHO sejak tahun 2014.
Tadi dari dia tadi. Benar. Ya. Menangnya nggak jauh kan? Dan
Kurang support dari teammates-nya, kurang konsisten sih.
Si Bibo dari 2013 main buat timnas.
Gram bawang merah yang sudah diiris tipis.
Mungkin karena pelatihnya sih ya. Kenapa, Win?
Kalau misalnya Thailand itu nanti bawa Tyrell Lamb.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang BioBlitz dan apa itu dan bagaimana Anda dapat terlibat untuk membantu sains.
Kadang kalau Spursnya jelek halunya kelewatan.
Menit, ini 1 jam lebih dikit.
Nah, ini kalau tidak ada orang yang memperhatikan tentunya akan menjadi semakin merana hidupnya.
Gejala yang ditimbulkan dapat berupa rewel berlebih,
Tapi lu merasa gak nih di tahun ini kayaknya nama-nama yang biasanya masuk ke nominasi MVP modelan.
penyelamatkan kepadanya di tarsius
Bisa jadi underdog underdog juga tuh.
Kalau saya selalu mengacu dan menghormati orang yang lebih tua dari saya.
Nah, karena suplai makanan, waktu, dan kemacetan tambah, tambah, tambah tadi komponen tadi.
Yang ada di Belitung ini ya, Om? Iya.
Sebenarnya dia bisa jadi leader, cuman butuh.
Oh, sistemnya kalau gitu berarti mereka pakai sistem lebaran.
Menit itu lama banget sumpah. Itu udah lama banget anjing 10 menit.
Mereka bertiga bakalan cocok sih. Kalau menurut gue ya, nggak tahu kenapa.
Dia ditinggal tumbuh lagi jadi belukar.
Sebenarnya setiap tahun lembaga pendidikan ini telah merayakan masing-masing.
Ini kita bikin khusus di hari Senin karena kemarin semuanya bentrok semua ya jadwalnya.
Spanyol. Eropa. Pas di Eropa ya tapi.
Lintas olahraga semua dijalanin.
Di bawah lu setahun ya kalau nggak salah ya si Fernando mah ya?
Gue gak sukanya sama Doncic itu dia ketularan LeBron kayaknya.
Acara-acara dengan komunitas gitu.
Suka, udah gue buang dah dia. Dan cuman ya, kadang cinta tuh buta ya. Itu lu tahu, itu lu tahu. Iya.
Yang disusul oleh Phil Tuchek.
Pada kalau si Irving masuk, gimana anjing cara bagi bolanya sama si Harden kalau menurut lu pada? Suka-suka.
Nah, cuman tadi Belitung Timur masih menjadikan
Sempet di juga kan dia.
Sesuai harga yang disepakati.
Juga jago lagi 3 point sialan. Harusnya si McGruder sadar ya. Aduh, Klay Thompson euy. Yalah udah gua keluar aja dari NBA anjing. Main Liga Cina kayak di mana kayak. Milik lah paling enggak lah. Iya.
Atau lebih menghargai orang lain gitu loh.
Ya walaupun dengan keadaan naturalisasi di tim kecil mereka masih bisa kompetitif lawan tim kecil itu. Cuman kan kalau nggak ada naturalisasi mungkin menguntungkan mereka kan gitu.
Si Sexton sih.
Brandon yang kena gitu kan, nggak dibawa ke Doha, siapa mau ganti anjing? Julius Haryanata atau siapa anjing? Kayaknya.
Perubahan pada pemotongan pajak tahap ketiga akan menghasilkan pendapatan.
Menghapus kelompok pajak dan mengenakan pajak penghasilan.
Terakhir ya yang dia overtime, double overtime, overtime, overtime lagi kan. Nah, itu kan karena dia.
Masih ada Wiseman yang bisa main bawah.
Keren kan background kamar gue, kotaknya kayak.
Kalau lu lihat dia gamenya, dia ngangkat Lakers, bro. Lu kalau lihat berapa game terakhir sih? 4 game.
Nah, kalau kita mengacu kepada World Seniors Citizen Day itu memang masih jauh.
Ayam geprek Pak Gembus anjing kalau
Saing kuat si Lamelo buat Rookie of the Year kayaknya.
Belum sih, belum lihat story gue.
Persiapan kehamilan dan persalinan itu.
Kini saatnya kami menyantap hidangan berkat. Kemarin Cuma.
Sama si LeBron James cuma layup.
Dan mendokumentasikan sebanyak mungkin.
Sama Warriors juga tanpa Wiseman ya.
Investing in innovation in Australia.
Pola tidur yang berantakan jika tidak ditangani secara tepat tentu dapat mengganggu ibadah dan kesehatan.
Dan alhamdulillah satu hari kemudian PCR-nya keluar dan memang positif.
Ini sangat terasa ya, saya ngerem tuh kayak ada.
Ya, persentase kemenangan musim lalu.
Pemain golf pemula bergabung di turnamen Fun Golf di Modern Golf and Country Club Tangerang 15 Juni 2018.
Ntar kalau kepilih main tuh dia, Bu.
Sense to be investing in the industry.
Kita bayangkan selama ini eksportir.

Begitu juga dengan COVID waktu yang pertama.
Ya mungkin bener kata Abu sih kalau gue ngeliat jadi.
Di tempat pemakaman khusus Paropo, Kota Makassar, Selasa sore.
Sudah lama itu. Selamat tahun baru juga, semoga sehat selalu. Nah, Bu Ayu, untuk kali ini saya ingin berbicara tentang situasi post Natal itu.
Kali sih gue baca dia mau bayar dendanya ya. Cuman baru belum tahu tuh kalau dia mau. Itu sih bangsat sih ya si Kyrie semau hati dia anjing, main gak main, main-main. Iya anjing. Udah kayak
Ya menurut gue ya nanti akan ketika mereka match up bareng nanti akan Rockets ketemu Wizards sih.
Apa karir lu selama basket.
Ya tapi emang prospeknya si Lamelo kan lebih bagus dari si Lonzo.
Kalau saya sih sebenarnya lebih suka belanjanya langsung ya.
Jedanya itu jeda internasional, jadi bakal timnas bakal main di tengah-tengah Februari ya Chen ya.
Gue juga tanpa pikir panjang sih abis itu.
Tapi memang bahaya sih dari pelapisnya Lakers memang.
Manajer Humas PT KAI Daop 2 Bandung menyebut,
Mendiang Sadewa, bocah berusia 11 tahun.
Ya gue ngeliat emang dia sebelum ada Kevin Durant sama Kyrie Irving emang bagus sih.
Beliau itu akan berbicara tentang bagaimana kita mempunyai martabat.
Jadi apakah saya mempunyai kelainan atau mempunyai masalah atau tidak.
Kalau di desa, karena setiap desa kan kita ada bidan yang di desa.
Aturannya. Semuanya itu adalah legal, Mbak.
Ditemukannya itu di Cina, bukan di Indonesia maupun di Filipina.
Atau yang kita kenal dengan cash on delivery.
Setelah satu bulan menjadi buron, si kembar Rihana dan Rihani akhirnya ditangkap.
Nah, orang kan kalau yang bekerja itu artinya kan wah ini capek.
Bahan ini terbuat dari lobak yang dicampur dengan garam, lalu difermentasi.
Jadi roster yang kemarin udah diumumin buat Maret nanti mungkin tidak akan ada perubahan ya.
Itu ngebuktiin banget sih si Howard kayaknya.
Kali Alayam di Tanjung Marulang.
Tadi kan si Edwin nanya.
Ada tawaran-tawaran ini belum? Biasanya kan kalau ada tawaran kayak pemain untuk main untuk daerah gitu.
Kita non profit.
Tapi ini menjadi satu sentimen leading indicator dengan pertumbuhan kredit yang sebesar ini di tahun 2022.
Karena kan ada cost yang dikeluarin juga kan.
Dan posisinya menurut gue belum ada yang bisa gantiin dia ya.
Bumbu ini terbuat dari kacang goreng yang dihaluskan dengan bawang.
Tahu yang denger udah pasti tahu di mana.
Poeltl. Itu pemain utama semua anjing. Kalah anjing. Bangsat. Udah gue bilang, "Bo, lepas aja DeRozannya, kasihan."
Sufi, di belakang Anda itu sudah terjadi kemacetan. Udah macet. Apa yang kemudian menjadi penyebabnya dan titik-titik mana saja yang perlu diwaspadai oleh para wisatawan yang akan menuju puncak?
Pokoknya harmonis lah selalu gitu.
Kalau itu perempuan atau bapak-bapak itu.
Nah, sekarang untuk pegawai negeri atau ASN ataupun juga pegawai swasta itu.
Di mana memang antrian ini sudah terjadi bahkan sejak subuh pagi tadi, di mana kendaraan memang mengikuti sejumlah rekayasa lalu lintas yang sudah disiapkan di hari ini, di antaranya adalah adanya kontraflow.
Dan itu ini San, ya waktu itu kan lu pokoknya ada satu gerakan gitu yang lu hampir post stress gue tuh kalau gue ambil tuh.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Game plan-nya dalam jangka waktu.
Sekilas sih seperti gampang ya, tapi ternyata memicu adrenalin.
Mampu menggait 45.000 pengunjung pada hari kerja.
Berkat yang sudah dibuat akan dibawa ke masjid dan dibagikan tepat pada peringatan Maulid Nabi Muhammad.
Bendahara oposisi Angus Taylor mengatakan hal itu tidak mengatasi akar permasalahannya.
Untuk menemukan spesies tumbuhan atau hewan baru.
Dan yang terakhir kita coba lihat.
Itu gue juga kurang tahu tuh. Belum baca-baca lagi gue.
Tapi ada khas dari daerahnya masing-masing.
Ada beberapa gejala yang mungkin timbul pada bayi dengan shaken baby syndrome.
Mungkin ini merupakan salah satu tantangan tentu saja di organisasi mana pun juga.
Masih masuk akal lah.
Nah, makanya kami dari sini, dari kelompok ini.
Namun, memudarnya bus kota konvensional membuat mal ini menjadi sepi.
Laga balap semakin seru dengan sahutan komentator.
Jadi sebelumnya kita sudah ada 22 pasien yang suspek dan setelah diteliti menjadi discarded atau disingkirkan.
Dan masih menurut gue masih ada satu kekurangannya Spurs sih.
Karena kalau seperti mereka itu kan pasti sudah mempunyai suatu program begitu.
Penyerangan nama baik lembaga negara juga.
Punya barang-barang ini semua di dunia ini.
Ada Irving, Harden sama KD. Nah, teman-temannya ditaruhin lebih dari 10 dribble kan di satu game nih temennya anjing.
Multitafsir dan berpotensi untuk membatasi kerja-kerja jurnalis katanya seperti itu ya. Iya. Ya, ya.
Bagi penderita alergi telur disarankan untuk tidak mengonsumsi sama sekali.
Ya, lari-lari untuk panitianya.
Karena acara kita juga bagian dari.
5. Dan emang kebukti sih dari dia main di lapangan ya.
Justru mampu menciptakan berbagai peluang.
Masing-masing lah ya. Oke, siap. Ya, waktunya masing-masing lagi. Terus Ja, apa Ja? Kalau secara positioning ya Juan kan emang.
Benar. Berarti kita harus lebih improve, Win. Minggu depan gue cuti deh seminggu analisa basket.
Polisi melakukan panggilan video dengan kedua tersangka.
Nah, Cak Imin ini yang menarik gitu.
Tapi buat strategi offense-nya yang lu bilang, Bo, yang kayak James Harden.
Apa sih? Clippers, Mavs paling Mavs juga nggak mungkin bisa.
35 itu biaya operating cost.
Selain snorkeling, Anda juga bisa nih memenuhi wishlist menyelam Anda di perairan Pulau Mitita ini.
Agar terlihat istimewa, mooncake bisa dimodifikasi dengan aneka isian dan lapisan warna pelangi.
Atau bahkan higienitas yang rendah, itu kembali ditingkatkan, diedukasi secara masif.
Oh enggak, kalau yang tiga bawah itu menurut gua, Bo.
Jadi dengan istilahnya dengan bermain dengan Kyrie Irving dan James Harden yang.
Gara-gara dia nembak mulu jadi peringkat 19. Peringkat 19.
Ya sekarang NBA semua size segitu juga bisa shoot.
Sekaligus menganalisa perbedaan tarsius yang ada di Belitung dan Sulawesi.
Dari mata turun ke hati.
Gerabah yang dihasilkan cukup banyak, mencapai ratusan buah per hari.
Nah, kaitannya adalah margin keselamatan.
Kayak Mbappe, terus kayak si.
Memang sampai depresi dan harus dia melakukan kegiatan olahraganya, ya tentunya belum bisa karena memang ada.
Ya, melakukan mudik Lebaran menggunakan jasa kereta api.
Siapa pun lah, siapa pun kayak ngelakuin alley-oop dunk gitu kayak.
Kalau gue baca di komen-komen orang sih kayak begitu ya, gue juga gak ngerti ya. Masa.
Oh, di ini Mahakanya ya barengnya itu?
Kebanyakan protes ke wasit, males gua kalau nonton dia itu.
Dari BPJ sendiri tuh ada perombakan lah ya.
Nah, gue pengen nanya satu-satu nih dari lu pada nih ya.
Jadi mereka tuh seni bikin gitu-gitu tuh jago.
Hubungan baik dengan masyarakat lokal sejak zaman leluhur dijaga hingga kini.
Kayak kalau dia mah intensitas tinggi gitu latihan.
Tapi kemarin Derrick White juga udah main kan, juga udah apa sih dorongan juga sih buat Spurs itu.
Terletak di pinggir Jalan Ahmad Yani dan simpang Jalan Sakti Lubis.
Adapun rute favoritnya meliputi sejumlah wilayah di Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Sehingga rasanya sangat crispy dan gurih.
Ketika lunas, barulah pembeli dapat melakukan unboxing paket. Saya beli dua barang, barang yang pertama sesuai, tapi yang kedua ini, waduh, ini saya
Usai memeriksa rumah tersangka, polisi membawa kursi dan tas hitam sebagai barang bukti.

Ya kan waktu itu kan jadi nggak jadi kan, nggak jadi ke Bucks kan, jadi akhirnya ke Atlanta.
Memang eranya era IT lah ya, tapi ternyata era IT digunakan sepertinya seperti itu.
Enggak sih, malah kayak lebih ke private sama sekolah basket gitu sih.
Mereka senang sekali mengikuti pembicaraan-pembicaraan yang ada di situ.
Which builds our knowledge, increases our understanding.
Tapi juga aset-aset yang dikeluarkan 18 korban tadi.
Seperti halnya pecel Madiun atau Kediri.

Ada jamur khusus komunikasi, bagaimana kalau jamur komunikasi itu tidak berjalan komunikasi dengan baik.
Tapi juga pengendaranya, seluruh pemudik, penumpangnya juga harus dalam kondisi prima ya.
Berasal dari kata kudu, bahasa Bawean yang artinya harus.
Ebenezer. Oh, kalau itu lu mulai pas lagi mulai SMP itu udah ikut apa di sekolah aja atau udah mulai?
Di mana dan itu artinya telur dan puyong itu adalah bunga hibiscus.
Dan menurut saya ini harusnya bisa dilakukan oleh.
Of it. But this, how we manage basically planning.
Soalnya ya gue gak memungkiri lah kalau anak basket.
Kan sebenarnya tidak terlalu besar ya.
Suatu saat akan mengalami juga. Iya. Gitu.
Yaitu lele yang dibalut dengan adonan tepung dan bumbu.
Polisi lantas memusatkan pemeriksaan di ruang tamu dan kamar mandi.
Bersama SBS Bahasa Indonesia.
Lu gimana Win berarti Win?
Namun seperti yang dijelaskan oleh Venny.
Ada yang kerja 10 orang.
Tapi ya kita ngeliat dari permainan dia kemarin lah lawan Boston lah. Lu gimana ngeliatnya?
Ya harus mengikuti aturan pemerintah lah ya.
Ia pun mendapat intimidasi dan dipukuli.
Moga-moga selanjutnya bakal jadi lebih baik lah.
Udah matiin aja tuh anjing streaming. Iya.
Menggunakan masker, kemudian menjaga jarak serta menghindari kerumunan.
Atau kita juga ada opsi jika ingin membeli dua-duanya.
Per porsi prasmanan, pengunjung cukup membayar Rp8.000.
Kalau gue lihat sekarang di timeline lagi banyak court visionnya dia semua tuh.
Dan pada saat Lansia Fun Day yang pertama itu.
Maka dari itu, meski bisa memanjat pohon tinggi, Tarsius lebih memilih hidup di semak belukar atau pohon-pohon yang rendah.
Untuk yang dikategorikan sebagai lansia itu.
Tentang lingkungan kita dan cara terbaik untuk menjaganya.
Dari sekolah lu ke Los Nito.
Apa-apa sih. Dia kan.
Nah, sebenarnya apa sih pembaruan dari KUHP baru?
Karena dana nasabah yang berada di Bank Jateng.
Artinya bagaimana masyarakat diorganisasi dan dikembangkan sedemikian rupa.
Ngomonginnya. Ini informasi buat teman-teman tebas, jadinya udah kalian bisa nilai lah mana yang prioritas, mana yang enggak kan.
Sih Lex kayaknya. Jadi gimana? Lu gimana? Gimana apa aja ngelihat? Iya, tentang scrimmage itu aja. Kalau kemarin lihat scrimmage yang Hang Tuah lawan West Bandit ya, dengan ada
Berikut ini penjelasan dari Direktur Human Rights Watch Australia, Daniela Gavshon. Autonomous weapon systems have a host of ethical, moral, legal, accountability and security challenges. Weapons that operate without
Apa ya? Bagus. Sebenarnya lu kalau jaga Harden tuh tinggal follow kirinya aja.
Sebel banget kayak anjing apaan sih gitu. Kagak. Enggak.
Sejalan dengan potensi ekonomi yang dihasilkan, justru jumlah perajin gerabah yang bertahan makin berkurang.
Kenapa Fiersa Besari ikutan podcast anjing?
Prastawa main, Govin main.
Karena itu lebih bagus kirim mobil tersebut ke workshop authorized, bengkel-bengkel authorized, mereka mengerjakan.
Buat share experience gitu. Buat jaga tempo. Kayak
Tapi kalau model-model Oki Wira kayak gitu susah juga loh nemuin lagi model-model kayak Oki Wira gitu.
31. Itu lo.
Budi terpilih sebagai penerima Tourism for Tomorrow Award.
Kita bersyukur juga karena kasus yang ditemukan ini merupakan import cases. Yang
Ya. Sir. Ini tangan.
Iya, duetnya Doncic itu sebenarnya bukan Kristaps Porzingis sih.
Gue bingung kenapa tim-tim yang kayak model model PJ.
Apalagi Ben Simmons sekarang kalau nggak salah keadaannya juga lagi turun juga.
Dan di awal bulan tadi gamenya Brooklyn sama Wizards seru sih menurut gue. Yang.
Sebenarnya awal tuh gue mengharapkan Detroit.
Bulan Ramadan. Apakah ini nantinya baik buat kesehatan saya?
Ini ada rengginang sama ini.
Jadi bayarnya 14.000 lewat GoPay.
Itu semua fasilitas yang kita bangun.
Tetapi perbedaannya tentu saja ada pada tepung crispy-nya ini.
Ngasih influence yang bagus ya ke istilahnya.
Memang ini Jadi selama ini kita itu masih kurang tenaga, terutama untuk anak-anak muda yang terjun di dalam organisasi Ika Wirya.
Lebih janggal lagi, warga menyayangkan pemakaman dilakukan dengan menggunakan salah satu ruangan kosong yang berada di samping bagian belakang rumah.
Tapi kalau misalkan kita pakai bawangnya bukan yang bagus tuh rasanya berubah nggak sih?
Iya, itu setiap kali 3 point pasti dia selebrasi.
Atau masyarakat di Australia.
Mereka yang dapat jasanya sih bakal oke, yang nggak dapat jasanya kan bakal anjir. Tapi.
Ide tersebut dianggap sebagai bentuk kemunduran demokrasi.
Jadi nggak dikit-dikit trash talk, dikit-dikit trash talk.
Kecuali satu yang dekat misalnya gitu-gitu.
Ya, lu East sekarang kalau misalnya Spurs sama Portland ada di sebelah kanan.

Belum lagi saat pemilihan di dalam DPRD itu bukan tidak ada praktek.
Disarankan agar orang tua langsung bawa anak.
Untuk perundingan-perundingan perubahan iklim.
Dan apakah ada titik-titik pengungsian atau mereka mengungsi ke tempat-tempat
Berpencar menikmati keindahan bawah laut Pulau Mitita.
Dua tuh gastronomi dan kuliner, Bu ya.
Masuk All Star World Team itu, All Team lawan USA kan, dia masuk All Team tuh bagus sih Kurucs.
Makanya gue lihat si Kelly Oubre jagain Paul George udah kayak tahu Sumedang.
Fanatik boleh aja, tapi jangan halu lah.
Di Jakarta kita sudah lihat beberapa.
Namun seperti apa yang dijelaskan oleh Brodie Fenny.
Juga dilihat dari bagaimana kita respect kepada mereka dalam hal menghormati tidak hanya.
At least dia sudah menapaki kakinya di NBA.
Tapi kalau ada orang lain, itu kita harus memberikan dia edukasi dan juga advokasi untuk melakukan isolasi.
Cuy. Menurut gue sih season depan sih.
Those and have them identified online.
DeMarcus Cousins kan jadinya dia kayak second optionnya setelah si Christian Wood kan. Benar.
Maka itu akan membuat rentan kendaraan mengalami problem atau mogok dan lain-lain atau malfunction.
Bagi bolanya ke temen-temennya. Kelihatan banget lah sebenarnya chemistry ini tim tuh udah ada tanpa.
Yang gue kemarin ngobrol sama Sandi itu sebenarnya ya kenapa nggak dicobain kanan.
Harganya ini masih cukup mahal ya.
Cuma semenjak yang dia naik itu nama namanya di awal.
Iya, dan Clippers tuh kalau misalkan kalah, dia nggak posting game-game ininya biasanya.
Kan di Indonesia 60 ke atas lansia.
Atau juga mungkin keengganan karena takut anaknya.
Dan telah menyediakan dana yang sesuai.
Jadi kalau bahasa Baritonya monyet antu.
Tanggal-tanggal berangkatnya belum pasti, cuma kira-kira tanggal segitu.
Baik, terima kasih Pak Adolf Tamengkel, Ketua BPBD Provinsi Sulut.
Masyarakat berbagai etnis di Kota Tebing Tinggi.
Gue belum kepikiran sih sebenarnya. Gue.
Ada kapal Basarnas, ada juga kapal feri juga.
Minta maaf lah kan bocah aja kan. Ya dan.
Dan dia telat kan, telat datang kan.
Kalau gue ngeliat lebih, kalau Jazz kan lebih banyak Jazz sih kalau passing di.
Sudah sampai Morotai, belum afdol dong kalau belum menyambangi pulau-pulau kecil dengan pasir putihnya.
Pendengar sekalian, berikut ini adalah sebuah wawancara tentang.
Manusianya, manusia itu bukan hanya driver, tapi seluruh penumpang.
Kayak misalnya kalau misalnya dulu-dulu ngeliat Clippers Lob Nation gitu. Kayak Chris Paul ngelempar.
Iya, kayak Derrick Jones padahal mah biasa aja anjing.
Anthony Edwards juga tuh yang di apa di.
Apalagi sama Jatim kan sempet kalah dulu kan kalau nggak salah di grup tuh.
Korban yang mungkin masih hidup.
Indeks demokrasi Indonesia itu di 5 tahun terakhir naik.
Apakah itu yang bisa jadi salah satu indikator dari manajemen gitu menurut gue.
Belum tahu sih, tapi sekarang belum sampai yang karantina banget lah.
Nah, saat kita udah membuat perjanjian, itu kan menjadi kontrak ya, kontrak kita dengan anak.
Apa kabar kita semua? Kan kita baru full team lagi.
Oh, jadi tadi berarti kalau diundur nanti peaknya nggak dapet lagi ya, Bu ya? Peak performance ya.
Setuju banget. Soalnya kan kalau kita lihat squadnya ini kan.
Untuk memberikan alternatif ekonomi selain menambang timah,
Diajak makan-makan nih pasti nih.
Olahan telur yang pertama adalah Fuyung Hai.
Gue ngelihatnya sih LeBron di tahun ke-18 mainnya masih gila banget gitu loh.
Rasa ya lu umur 23 lu masih gitu-gitu aja nongkrong tuh terus di warung.
Usaha kerajinan gerabah di Banjarbino sempat menjadi tujuan pariwisata.
Dari performa 76ers ya di musim ini.
Don't even know what's in these areas. And some of the species here date back to times before the dinosaurs.
Negeri ini lagi dilanda banyak musibah loh.
Tadi pintu kereta terbuka di stasiun Pancoran itu pada pukul 7.
Berangkat kan kalau misalnya amit-amit.
Lu ke sana ngeliatin bareng udah ditangkap lu anjing.
Jadi ngomongan tidur tuh nggak.
Mantap memang nih Mr. Research.
Iya, berarti artinya kalau misalkan secara mudah begitu bagi kami yang awam nih Pak.
Gue dari TK sampai SMA di Pahoa, Lex.
Gesturnya kelihatan banget gak enak gitu dilihatnya.
Ya, terus dengan sekarang.
Iya, karena di First Media tuh di blok cuy.
Kalau lu bilang badan Zion masih mirip Charles Christian sih masih fine lah.
Ya, Tapi
Itu artinya upaya evakuasi sedang dilakukan.
Nah, ini gue pengen nanya prediksi biasa, prediksi akun-akun NBA. Siapa juaranya?
Derek main sama ini ya.
Kobe akhir-akhir juga udah mulai-mulai itu ja.
Siapa? Mungkin dari siapa dulu nih?
Ini juga kami tidak bisa jabarkan 6 mobil lainnya.
Kalau itu Westbrook tuh ball dominan banget orangnya gitu.
Ya, biasanya Derrick White yang bawa bola, Bu.
Sih kalau menurut gue. Bukan berarti dia nggak bisa main sama tim barunya. Mungkin gue
Lebih dari 350 tenan di Grand Indonesia.
Topik ini menjadi salah satu isu utama yang dibahas di forum G20 Indonesia.
Jadi kalau boleh dibilang ya Cak Imin lah yang menjadi apa ya.
Belum. Eh, udah sih, udah, cuma lupa.
Kemudian terkait dengan kriteria.
Dan biar Rockets ngerasa anjing nih Harden nih kayak udah gak bener nih.
Misalnya dengan keadaan kayak gini.
Oh ya, itu kan beda kasus lah.
Ada penonton. Tapi kan lu dia nggak tahu dia kalau lagi off game.
Salah satu SMA yang boleh dibilang cukup.
Dia sampai berdiri, dia mengikuti acara.
Kalau kita tahu caranya kan begitu saja.
Pantesan orang-orang pada main di sana anjing.
Kita siap-siap jalan. Sekarang jam 5 kurang 10.
Kenapa saya tak bisa kerja?
Cocoknya sama siapa aja? LeBron.
Budi menilai aturan yang tak tegas dari pemerintah daerah.
Kemudian yang bisa kemudian.
Baru memperkenalkan istilahnya gitu.
Ke Patriot dulu.
Kayak Luka Doncic atau model-model.
Ini infrastrukturnya memang belum banyak.
Jadi Bucks sebenarnya timnya kurang lengkap juga kalau misalnya tanpa ada Eric Bledsoe ya.
Lula itu boleh dibilang jadi rockstar dia di minggu kedua.
Terutama sebelum mudik? Iya, kita.
Terus kalau balik yang ke NBA tadi yang apa yang gua share.
Sudah mulai atraktif lagi nih untuk IHSG.
Yang dapat membantu pemahaman ilmiah.
Ini pernah nggak ada pengalaman yang kurang menyenangkan ketika berbelanja secara online?
Kalah TKO itu anjing. Iya.
Berarti ini dari beberapa kasus.
Suara dentuman dari meriam bambu terdengar menggelegar beberapa kali.
Warga Polandia misalnya, menyantap ikan herring.
Namun ruam-ruam kemerahan ini bukanlah bisul.
Gunung Anak Krakatau yang berada di perairan Selat Sunda kembali meletus dan melontarkan abu vulkanis pekat setinggi 1000 meter dari puncak.
Masuk, si Kennard langsung masuk.
Hari ini saya punya quotes yang
Ya, untuk produk Green Katadata gitu.
Dicek dulu di mana ada tambang, ada mineral timah misalnya, baru di situ ditambang.
Dia mencoba membuat sabun organik yang ia butuhkan.
Bukan hanya dari statistik aja.
Di tahun 2006 juga ada, 2018 juga pernah, dan sekarang di 2022.
Eh, tapi by the way lu berangkat ke Doha tuh berarti kapan?
Keren campur sarden. Di.
Untuk misalkan Lakers nih tahun ini juara nih back to back.
Harus main serius atau gimana gitu.
Itu di antaranya kan dapat diikuti dari.
Gak bisa dicela ini.
Satu produk yang memang khusus.
Jadi maksud saya, apakah klinik ibu dan anak itu tersedia di mana-mana?
Lu poin aja banyak gue defense gue jelek nih.
Menang dramatis ya Boston ya.
Ya, kalau monkeypox sama COVID sangat berbeda ya.
Baik, artinya sesegera mungkin istirahat ketika sudah merasa kelelahan.
Terus di mobil kita ya harus pintar-pintar cari hiburan.
Terus abis itu bener-bener abis episode itu dia mainnya gila banget gitu.
Karena Lakers kan punya defensive playernya kan.
Sampai untuk perlengkapan orang meninggal.
Dan udah bisa melihat peta kekuatannya ya bu ya.
Pecel lele pun sudah mengalami perjalanan panjang.
Kalau growth company, otomatis yang dilihat oleh investor, valuasi mereka mahal, yang diekspektasi mereka adalah pertumbuhannya yang sangat cepat.
Capelanya yang hilang dulu gitu di Harden.
Udah siap banget sih dia menurut gue buat main di NBA Finals ya. Tapi ya sayangnya kembali lagi, emang senternya kemarin si Theis itu emang udah gak bisa compete lah.
Dia naikin bola dikit siapa?
Gue malah lebih ke ini.
Itu sebenarnya dari Manado International School.
Seseorang harus juga berpikir.
Nuntut negara maju untuk mau ngasih duit.
Salah satu karyawan yang bekerja di kawasan Jakarta Selatan mengaku setuju dengan wacana pengaturan jam kerja karena dapat mengurangi kemacetan di ibu kota.
Tetapi upaya upaya vaksinasi ini kembali lagi harus di matchingkan dengan kesadaran masyarakat.
Buat Piala Dunia ya, bisa dibilang kayak gitu kan 2023 nanti.
Nggak terlalu ngepres gitu.
Atau justru investor asing akan beralih lapak ke Wall Street nantinya?
Dan gaya mainnya gak ada yang mirip sama tim Duncan sama sekali, Cen.
Bulu-bulu halus pada ekornya membantu menjaga keseimbangan Tarsius saat melompat.
Dan bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut
Daging hasil penyembelihan kemudian dijual ke masyarakat dengan harga Rp150.000.
Arigi ya beberapa menit main lah.
Cuman Ebenezer juga ngasih juga.
Golden State itu ya si Kevin Durant nembak di depan LeBron.
Tak semudah membalik telapak tangan.
Gue kasih tahu ya, ciri-cirinya setinggi Julian Newman.
Waktu itu UPH Surabaya datang ke Manado kan.
Apa Euro basketball anjing. Tinju pernah kemarin, tinju. Si Alex kan.
Nah, kita cari tahu ya, apa saja sih yang bisa dilakukan.
Karena kan orang pada bilang Kyrie cocok nih mainnya sama Durant nih.
Dan daya tahan baterainya ini hanya bisa menempuh jarak tempuh kurang lebih.
Yang kemarin ya berarti kita bahas scrimmage kemarin ya.
Soalnya lebih banyak kayak ancaman segala macem.
Hingga Rabu 13 April sudah lebih dari 81 ribu tiket kereta api terjual.
Tapi yang perlu diingat ya, yang perlu kita pahami.
Tim yang dengan pemain asingnya bermain sendiri tanpa ada kekompakan.
Kalau pada level tertentu juga bisa pada level komunal.
Iya, kalau gue ngeliat sih masih adaptasi sih mereka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Di mana kita percaya sebenarnya kopi itu adalah produk yang kita bisa katakan connecting people.
Rizky Do, jadul banget. Bentar, bentar. Gue pernah.
Yang sering kali dijalankan oleh komunitas lokal.
Karena bapaknya satu, Bo.
Sedangkan untuk BB merujuk pada tampilan kronologis.
Telah berdampak pada sebagian besar aspek kehidupan.
Walaupun kita ketawa tapi kita tetap support.
Jejak sejarah masyarakat Muslim India di Tebing Tinggi.
Ngomong-ngomongin center kan dulu pernah dia sama si Capella kan pernah sempet klik juga itu sebenarnya.
Berarti belum sempat ada analisis awal dulu?
Sejumlah kerabat dan keluarga korban menghadiri pemakaman.
Bisa ngangkat timnya lah seperti itu.
Timnas elit muda kemarin kalau gue lihat di highlight sih abis ngalahin SM. Kemarin ya. Iya, ngalahin SM nih. Iya, oke.
Kita mungkin akan terheran-heran di mana pecelnya.
Yang masih belum terlalu terisi penuh.
Soalnya kemarin kan pas di Indonesia Wado kan cuma 2 game kan dia.
Memang sejak adanya Islam.
Yang sangat digemari, masuk di semua umur.
Kita memberikan bantuan kepada untuk kegiatan sosial.
Ini yang dimiliki oleh Gibran, Wakil Presiden terpilih Republik Indonesia.
Namanya superstar kayaknya susah juga ya untuk disingkirin kayak model-model.
Atau tidak terlalu bosan di rumah.
Dua kali ketemu kalau nggak salah Selasa sama Rabu tuh.
Sekarang di Atlanta dia. Di Atlanta.
Pengunjung yang masuk ke hutan menyala dikenakan biaya sebesar Rp50.000 per orang.
Sering banget di buzzer ya sama Lillard gitu kan.
Jasa Keuangan, serta pihak kepolisian.
Case-nya ya beda sih menurut gua.
Dan ada sedikit kasar-kasarnya teksturnya ini dari ketan hitam.
Cuman di Indonesia belum massal dilakukan.
Sementara kalau mallnya tidak berubah, ya orang pasti akan pergi ke tempat-tempat yang adaptif gitu terhadap perubahan itu.
Joe Harris tuh ngelepas bola.
Karena sesuai dengan circadian rhythm, jam biologis time clock ya, jam body kita, tubuh kita, jam biologis kita.
Sih tadi 3 poinnya berapa kali tuh? Cun banget sih. Dari kuarter 1 udah cun banget Joe Harris. Ya jeleknya di blundernya itu aja sih fatal banget. 30 poin dia total. 30 poin. Iya, 30 poin.
Karena KPU kan mesti laporin apa datanya yang hilang.
Mau lu semua orang bilang udah end the process, gue masih percaya dengan trust the process-nya.
Ciri-ciri pedagang dari kampung bubur Tambun adalah sajian bubur yang tidak menggunakan kuah kuning.

Dalam sehari para pedagang bubur dari Tambun mampu menjual
Ya, U ini kurang lebihnya artinya adalah berlebih.
Kasus pertama berbagai infeksi emerging lainnya, termasuk juga COVID-19.
Tapi ya bagus juga gara-gara Embiid sih menurut gue.
Sebenarnya ini sangat produktivitas juga semakin meningkat.
Untuk secara sukarela membantu mengumpulkan.
Berarti mungkin ya, mungkin Russell Westbrook.
1 juta ke atas biasanya, tergantung wadahnya.
Flying above the skies of Afghanistan and Iraq.
Ia harus kembali bekerja usai cuti bersama Lebaran.
Ya, ramai udah menunggu dah sebenarnya kan.
Ya kalau si Mark Evans kan udah menembak gak bagus.
Kalau nggak salah sempet udah dikasih tempat tinggal gitu deh sama si Mark Cuban.
Kemudian sederet alat transportasi yang bisa kami sebutkan.
Jadi tidak ada suatu dampak.
Karena ini merupakan suatu taruhan dan seperti halnya kalau kita Mbak Putri.
Jadi kalau misalnya shooting di luar.
Sudah banyak masukan kiri kanan, kiri kanan kan ya.
Dengan episode baru, dengan tahun yang baru, Bu, berarti ini. Ya, Happy New Year buat teman-teman Abbas yang mendengarkan ini. Betul. Semoga di tahun ini kita semakin diberikan kesehatan dan rezeki yang melimpah. Chan.
Karena tadi dikatakan lansia terawat, Indonesia bermartabat.
Dia selalu hormat kepada para lansia.
Tapi kalau dilihat Washington.
Bisa jadi nanti pas season.
Chris Wood kan. Cocok sebenarnya. Benar. Nah, ya. Nah, kalau ngelihat Berarti bisa dibilang ini nih, bisa dibilang Westbrook cocok di trade.
Jadi tidak mesti.
Tadi udah gue singgung juga ya kalau misalnya emang klub-klub udah dibagi per divisi.
Mainnya tetap six man six man juga sih.
Di divisi merah ya, ada Satya Wacana berarti.
Itu merupakan hiburan-hiburan juga.
West Bandit kan juga dia masih ada Mario ya.
Bisa ngomong di dalam perjalanan dan sebagainya gitu.
Gue lagi kasih intermezzo ceritanya, Bu.
Gue pikir ah anjing ini mah pasti ke Sixers lah kata gue.
Semoga dalam waktu dekat ini.
Waktu itu gak ada Draymond Green juga kemarin kan.
Ada ecoprint juga, ada juga yang membawa mungkin tidak tanpa wastra Nusantaranya.
Sebab kasus model-model investasi tanda petik investasi bodong.
Tapi secara umum kalau dia lingkungan.
Misalnya lagi, atau sistem elektrikalnya.
Teammates-nya nggak segitu overpower.
Ada KIPI, ya kan, dan lain sebagainya. Nah,
Nyari takjil di Medang anjing.
Dan mengingat para pendahulu Ika Wirya karena mereka sekarang kan sudah banyak yang mulai.
Penyebab merosotnya tingkat kunjungan ke mal disampaikan Wakil Ketua Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia, Teddy Marco.
Dengan membutuhkan telur minimal 4 butir per porsinya.
Tapi it's a good thing lah menurut gue buat Clippers biar lebih fokus lah ke gamenya ya.
G League lah, main G League lah dia udah. Dia dimain di Rockets juga gak banyak waktu itu.
Lu ngefans sama tim lu tapi gak tau rookie lu anjing, gue selempak juga lu anjing.
Dan bahkan di negara seperti Amerika dan Inggris,
Owner kita kan targetnya tuh semifinal. Hmm.
Banyak hal yang dia lakuin dalam tim itu sih.
Gimana tuh sambutannya waktu itu?
Mencoba shooting target ini dikenakan biaya sebesar Rp65.000.
Kalau aktivitas kita itu sudah terbatas.
Cuma dalam satu sisi IBL nya jadi nggak punya ketegasan.
Ngerubah rulesnya atau enggak, soalnya kan tiap tahun.
Lu liat ke videonya si Steven Adams itu nge-pick si Lonzo.
Yang kemudian disita oleh penyidik Polri bisa beralih.
Sehingga layanan-layanan terhadap penanganan mobil yang diminta servis ini akan lambat.
Di kawasan Bendungan Hilir, Jakarta.
Jadi jam 12 sampai jam 7 memang sengaja seperti itu.
Identified as a new species of pseudoscorpion that's never previously been collected. Participants also found evidence of new populations of the Tingle pygmy.
Gibran kemudian mendapatkan sentimen negatif yang sangat besar di media sosial.
Ini berarti salah satu titik penambangan ilegal.
Ben Simmons sama Embiid bisa jadi duo yang.
Emang bagus gila. Konsisten dia. Keren. Tadi aja.
Dengan cara apa pun ya.
Nah, itu sekolah dia juga termasuk.
Gastronomi itu apa dibandingkan dengan kuliner.
Di MVP ladder tahun ini.
Dan juga memastikan dakwaan itu kuat gitu ya, Prof?
Jadi untuk kita pahami bersama.
Ya disiplin aja. Artinya kita tidak dikuasai, dikendalikan oleh mood kita, tapi kita yang ngatur mood kita.
Jadi agak panas gitu beberapa game ini.
Periksa kepada dokter kandungan ini apakah sudah merupakan suatu kebiasaan rutin Ibu bagi ibu hamil?
Hingga ada celah penipuan dalam sistem pembayaran.
Hal itu terlihat dari penjualan tiket kereta api.
Nilai kerugian mencapai 35 miliar rupiah.
Rizky Effendi cuma menyayangkan satu katanya, soalnya peak performance mereka tuh udah diatur sama tim pelatih buat ini, buat tanggal 15 nanti gitu. Iya.
Dan gue ngeliat kan si Clippers juga beberapa kali di buzzer beater sama Doncic terus sama si.
Apa ya, merusak atau mengganggu Lakers lah. Jangan ngomongin Lakers lah, kalau Lakers mah.
Tapi mungkin di penampilannya Mas Gibran, Mas Gibran kan selama ini pakai citra anak muda yang sopan santun.
Teman-teman. Kita ada brand ambassador satu.
Kemudian nanti mungkin supaya tidak dipaksa oleh pemerintah atau dokter untuk masuk ke aged care.
Two way gitu, cuma oke lah buat nembak gitu kan.
105. Terus form shootingnya kagak ubah Win anjing.
Karena jangan sampai ini kan ibaratnya bisnis bodong-bodongan.
Tapi karena sekaranglah ditambang seperti ini.
Udah habis begadang, kembali apa?
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Ya. Skip, gue juga skip deh musim ini. Ya. Ya udah, segitu aja mungkin ya. Ja, lu ada quote gak? Hari ini gak harus.
Nggak tahu tuh kalau 2001, kalau 2021 dia bakal berubah, kan kita nggak tahu ya, orang bisa berubah gitu. Anjing banget. Yang
Yang penting ada chat bolanya ya.
Jadi karena keterbatasan dari alat sendiri.
Kalau seminggu 3 kali gue bakal hafal kayaknya nih. Oh.
Lelah bekerja, tinggal berenang saja.
Lek, sekarang kan bukan trust the process, tapi udah end the process, itu udah selesai.
Kita kan sempat bikin ya, nanya-nanya ke pemain. Gue juga dari dulu sebenarnya gue pengen ngeliat Boston sih, soalnya kayaknya Jayson Tatum emang udah siap.
Iya, kayak NBA draft combine aja tuh.
Makanya mungkin dia pengen bangun Bucks dari awal.
Tapi karena itu hadiah kebetulan warnanya pink untuk cucu anaknya.
Alhamdulillah Pak, adalah sekitar 20 macam lebih Pak, 20, 24 macam.
Jadi menurut gue sih untuk Kevin Durant ya bisa lah untuk compete di tiga besar.
Gue nggak lihat sih Dwight Howard katanya mau jadi guard deh.
Dr. Olga Biochek, seorang sosiolog dan dosen budaya digital.
Bagaimana dengan para bapak itu?
Abis itu kelas 2 pindah bareng gue pskd.
Portland udah bukan tim yang Damian Lillard lagi.
Posisi Indra Muhammad itu kan sebenarnya bisa diganti seorang Daniel Salamena ya.
Kita udah awas sekarang ini karena dierupsi kembali.
Kan akhir akhir ini kan berubah terus.
Betul-betul sudah menyentuh gitu, imamnya semua, pengurusnya semua juga orang-orang di sini, sekitar sini.
Sebagai salah satu bentuk kasih sayang ataupun sebagai respon jika bayi tengah menangis atau rewel.
Maupun 02 dan cukup harus diapresiasi positif.
Udah terlalu lama bareng, terus mereka diprospekkan untuk jadi big duo dulunya kan.
Filsafat, lebih ke filsafat, Bo.
Keberuntungan kami di Bumi Moro semakin bertambah saja.
Aset-aset yang sudah dimiliki.
Kan sebelumnya sempat lawan Nets juga kan?
Curry bisa nge-carry juga ya kalau main kayak gitu terus ya aja.
Mari kita ikuti bersama wawancara berikut.
Kita bisa kerja sambil liburan prinsipnya.
Kayak lebih apa ya, kayak ngeblend sama sistemnya Coach Toro aja.
Di rumah tersangka AD di Jalan Batua, Kota Makassar.
Harus ditunggu tuh di COP di Dubai tahun depan.
Nggak ada ancaman keringnya, ngerti nggak? Jadi Yang defense juga santai aja ngejaga dia. Iya, setuju gua.
Itu dari rookie-nya sih ya, rookie-nya.
Sekarang 90% permintaan karbon itu.
Kita.
Kan selebrasi dia yang panah-panah itu anjing.
Wah, itu lapangan gak warna abu semua ya sekarang ya.
Sederhananya, Fuyung Hai adalah telur dadar campur.
Orang jatuh di Kepulauan Seribu itu kan masih dekat Jakarta.
Ada Steve Nash di situ, ada Mike D'Antoni di situ.
Dia nggak mau main masuk akal juga anjing.
Karena kemarin saya berangkat dari Bekasi Barat itu belum ada.
Lu gak ada persiapan ya waktu ikut prapon itu kan.
Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Jadi ibaratnya dengan Ben Simmons-nya turun,
Ya 23 lah, 23 waktu kita berarti kan.
Sip, ini quotes-nya udah hari ini penutup.
Masih banyak guard-guardnya Spurs yang belum kasih minute.
Menurut pengelolanya, grafik pengunjung di TSM Cibubur ini terus meningkat secara signifikan.
Ya, terima kasih, masukannya juga bagus sekali, Mbak Sri.
Kita bisa lihat bahwa beberapa leading indicator seperti capital flow itu udah mulai masuk ke Indonesia.
Nah, kalau kondisi kendaraan itu sendiri tidak dipersiapkan dari sistem mesinnya semuanya dengan baik dan elektrikalnya.
Dari perubahan pajak yang disahkan oleh pemerintahan koalisi sebelumnya.
Greens, Fernando, Jacob ya. Iya. Nggak kaget juga ya kemarin Chan bisa bawa Sulut ke final ya.
Doang tadi ya. Gak apa-apa, tapi emang yang bisa ngebandingin LeBron sekarang selain Anthony Davis ya cuma Kevin Durant sih. Iya sih.
Dan ternyata work from Bali ini dipercaya bisa menaikkan produktivitas pekerja loh.
Jadi untuk ibu-ibu yang seperti itu harapannya itu kalau seperti di senam hamil kan biasanya tidak ada grup ya Mbak.
Emang gue sih, gue ya kenapa gak tahu kenapa gue perasaan gue kayak.
Ya, Pasir Timbul jadi pemberhentian wajib bagi para wisatawan di Morotai.
Berbeda dengan Tarsius Sulawesi yang memiliki kepala lebih besar.
Dan Tarsius Sanctuary di zona penyangga hutan lindung Gunung Tajam. Ini cowok, ini cewek.
Kalau ini mungkin teman-teman belum bisa ngelihat apa yang Dwi Yosef lakuin.
Nah, itu salahnya ada.
Tambang ini sebagai pendapatan daerah.
iya dan sebelumnya sebelumnya ya udah jadi bintang sih di porto kan
Akibat dengan pelonggaran daripada pemerintah untuk kita.
Di lingkungan yang baru ini? Sebenarnya kalau adaptasi sih nggak ada masalah sih, soalnya.
Kalau nggak ada Draymond Green.
Apalagi kebantu sama sekarang Jazznya dengan rekor terbaik ya Chen ya.
Yang dihadapi itu biasanya karena mereka itu ingin berada dekat dengan teman-temannya yang lama.
Belanja bahan-bahan makanan untuk hidangan berhias bernama berkat.
Kalau saya lihat di sini ada cempaka ya ini sama mayang. Apa maknanya? Oh iya.
Ini dia angkanya 273,5 miliar.
ini bisa dibikin taruhan baru bego ini bisa dibikin taruhan baru bego ini bisa dibikin taruhan baru bego
Capek, udah tua-tua.
Iya. Terus siapa
Sementara usaha kecil yang memenuhi syarat akan menerima $325 pada periode yang sama.
Bicarain apa ya yang waktu itu kita bicarain nih supaya adik bisa tetap seneng, nyaman saat mudik.
Maka akan diblokir dari sistem pembayaran COD.
Akun Aurece ID tuh yang suka yang upload ini TikTok.
Kan kemarin gue juga sempet ngobrol sama si Harry tuh.
Dan inovasi-inovasi dari berbagai menu lele ini.
Kalau dia punya work ethic yang bagus.
Sikap kita tentang melihat orang berekspresi, menyampaikan pendapat, dan bersikap.
Emang udah cuman itu-itu doang sih ya Win ya.
Golden State tahun lalu tuh yang kayak di lawan LeBron James.
Memotong-motong cakwe dan juga membuat sate jeroan.
Gorenglah kerupuk ketika Anda sudah selesai menggoreng bawang.
Biasanya gue tidak terlalu tertarik nontonin NBA regular season karena terlalu lama.
Adonannya terbuat dari ketan hitam dan ketan putih yang ditumbuk.
Gue seneng kalau ada MVP yang main di MVP dari Eropa Timur gitu. Kita.
Bahwa dia monyet hantu, dia pembawa sial.
Siang, Bu Ayu. Selamat siang, Mbak Sri. Selamat tahun baru, Bu Ayu, karena ini pertemuan kita yang pertama kali.
Karena pengalaman tahun kemarin kalau kita masukkan hari Sabtu.
Hingga yang radiusnya 6 km, Pak.
Segala persoalan dalam hidup bermasyarakat dapat diatasi dengan mudah.
Kalau menurut gue waktu itu gue nggak nyangka kalau melibatkan siapa?
Nah, sementara untuk Hyundai Ioniq 5 ini mencatatkan angka penjualan 974 unit dengan harga per unitnya sekitar 700 jutaan.
Siapin apa aja nih yang perlu ini buat seminggu ke depan.
Terus akhirnya dibahas lagi.
Sehingga ada sementara beberapa yang protes.
Ya diikutin terus kan pemainnya nggak banyak-banyak banget, jadi ya itu-itu aja.
Sesuai dengan apa yang terjadi.
Gue baru buka Instagram tadi gue.
Kemudian hal yang lain sehingga bisa mengakselerasi pemberangkatan.
Soalnya waktu waktu cabut apa sih? Cabut undi buat yang grup-grup itu Iya. Ya.
Kalau dua game lawan Spurs mah, Spursnya oke sih menurut gua, bisa bikin Lakers nggak nyaman juga.
Ya, dan katanya reuni dengan teman-teman.
Poin lagi ada. Iya.
Si Cio kan ada sempet ditawarin main buat.
Si Gian aja bilang Steven Adams.
Buat dia jersey dan segala macamnya ya.
Olahraganya yang nantinya itu akan menuju kepada pencapaian prestasinya.
Otomatis bonusnya itu efisien. Pegawai pun kita tidak usah terlalu banyak.
Tadi sih kayak kan Detroit kan main nih, cuman kayaknya dia gak dimainin deh setahu.
Siapa yang akan memberi rujukan itu?
That change to those cuts now means that more.
Perasaan gue sebagai fans Mavericks lah. Cuma gak kasihan fans lah.
Nah, begitu. Itu seperti dulu saya lakukan itu waktu di desa.
Cuman ya gitu penyakitnya.
Oke lah, langsung lah. Oh, langsung aja ya? Langsung lah.
Wah, ini beraneka ragam ya isiannya. Kira-kira beratnya sampai berapa, Bang?
Ini kan ada dua yang akan dilaksanakan di Ian Potter Gallery di apa State Library itu. State Library.
Tinggal ngejaga aja gimana caranya nge-maintain si Kyrie dan Kevin Durant.
The American Heart Association merekomendasikan makan telur bagi orang dewasa.
Nggak ada CJ McCollum-nya kan sekarang.
Sering terjadi investasi bodong, kemudian juga jual beli bodong.
Piece yang hilang dari Lakers kan sebenarnya Dwight Howard ya.
Dan dia emang dia tugas dia buat shooting 3 point yang quick apa catch and shoot gitu.
Tetapi yang paling penting daging di dalamnya tetap empuk.
Ya harus ada tandem ya kayak Clay. Iya.
Apalagi yang lawan Raptors itu kan sebenarnya mereka kan.
Akan lebih menarik kalau mereka masukin uang mereka ke bonds yang suku bunganya menarik, ke bank juga yang bunganya menarik.
Turut mewarnai keistimewaan cita rasa jajanan ini.
Minggu saya rasa sudah cukup.
Namun tak disangka teman-temannya berminat.
Paket tersebut adalah salah satu paket terbesar.
Tidak saja menjadi penggerak ekonomi.
Belum pernah. Oh, jadi salah satu sirkuit terindah di dunia.
Saat ia berkomunikasi dapat ditandai dari telinganya yang bergerak.
Staphylococcus yang merupakan mikroorganisme normal yang ada di kulit bisa masuk ke dalam kulit.
Ada seledri, cabai, kacang tanah, dan juga penyedap rasa.
Ya asal jangan Jimmy Butler main 45 menit 4 game. Ntar jalannya ngengkang lagi kayak waktu tahun lalu. Itu kan kondisional.
Zach LaVine tuh lebih ke kayaknya dia.
Yang jaga si LeBron. Ya bisa apa anjing, udah hands up juga lu mau ngapain dah.
Kagak, Bo. Terakhir dia main sama ini, Bo.
Secara detail nanti akan kami sampaikan kepada teman-teman semua.
Nah, pas KD sama Kyrie baru join juga.
Itu punya banyak keuntungan juga harusnya.
Hal tersebut bertujuan untuk mengurangi kemacetan di DKI Jakarta.
Temen gua kemarin minggu lalu. Kalau diarahin kanan pasti mati James Harden. Gitu aja simple.
Kalau memang kita itu dididik untuk menghormati mereka.
Bangsat, rookie lu dibilang random anjing.
Selama sekarang sudah tahun 91 sampai sekarang saya di tangan UNHCR.
Itu tidak ada penegakan hukum.
Spurs ini kan sebenarnya pas Aldridge main musim ini kan 4-1 ya rekornya.
Pak Syahril, ini sejak kemarin kemudian Kemenkes menyebutkan salah satu antisipasinya adalah jangan kontak erat begitu.
Porzingis agak gimana gitu aja ya. Ya, gue bingung.
Pertama, pastikan kondisi balita dalam keadaan sehat agar kuat melakukan perjalanan jauh.
Beliau pendiri serta presiden dari Adi Gastronomi Indonesia atau yang disingkat AGASI itu.
Karena memang ini kan sudah turun banyak ya Mbak Megi ya teknologi.
Sirkuitnya pun hasil karya desain mereka.
Cuman ya baik lagi kita bisa lihat lah yang first.
Aturan ini berlaku sejak 14 Oktober.
Gila. Kan yang pas berita ini keluar tuh gue tuh lagi ini anjing, apa lagi break kan kerja, lagi break lunch break kan, makan siang kan.
Upaya konservasi lingkungan tak hanya dilakukan oleh Budi seorang diri.
Kalau menurut saya bermartabat itu bukan berarti karena dilihat dari kemampuan finansialnya ya.

ya ibaratnya kayak bola panas dilemparkan ke tim tim gitu harusnya gitu
Percaya lagi. Si Dallas.
Masalahnya itu kembali lagi, Bu.
Kayak James sama Mike Miller yang ngikutin LeBron doang. Berarti juara lagi nih Lakers.
Kwh mobil listrik ini itu bisa menghasilkan 0,85 kg CO2.
2003 pasal 82 itu memang seorang ibu hamil memang harus
Oke, jadi perkirakan Anda PDB tahun ini, tahun lalu 2022 akan mencapai di atas
Baik, artinya sejauh ini yang paling potensial medium penyebarannya adalah kontak fisik begitu ya Pak ya.
Oke Mbak Ira, kita akan lanjutkan obrolan ini.
PDIP yang sekarang tadi siang sudah pindah jadi Golkar di sini.
Ada yang berbalik arah seperti yang dilakukan.
Sama Derrick Michael. Sebenarnya Derrick bukan baru sih.
Kasus kebocoran data harus diusut.
Tim untuk pendampingan.
Ya basah gue liat-liat. Tasya.
Karena kayaknya si kembar ini juga licik gitu.
Hang Tuah secara size di bawah kurang ya.
Jadi menurut gue sih mungkin lebih ke situ sih alasan Piston masuk.
Dibutuhkan strategi bersama untuk mengantisipasi scarring effect atau efek luka memar ini.
Bisa dibilang dengan pemain asingnya.
Nikmatnya beda karena makannya pas lapar, kemudian capek ya Bu ya, udah mempersiapkan berkat ini dari jauh-jauh hari yang sebelumnya. Dari kemarin.
Tapi dengan ekspektasi publik yang rendah itu.
Putih, bumbu petis, dan kecap.
Tipis sih emang 6 poin, cuman ya dengan.
Gue juga kayaknya gue bakal jadi tim Embiid nih.
Kebebasan berekspresi dan media yang paling hal lain itu di pasal pelarangan penyebaran berita bohong.
Harapannya seperti itu sih. Kalau harapan dari gue sih ngikutin Oklahoma City Thunder. Gue juga kaget.
Nah, tempat-tempat seperti apa aja atau pohon-pohon khususkah yang tempat dia tinggal itu?
Jadi kurang maksimal lah kalau kata mereka.
Sambil menunggu bubur matang, kita buat sambal untuk bubur.
Dunk contest aja atau sama 5 lawan 5 nya?
Padahal begitu masuk ya dia pakai bahasa Portugis gitu.
Enggak. Makanya kalau lu lihat Nets kalah.
Kalau tidak salah nomor dua.
Ya kalau misalnya kita sedang menulis sebuah pemerintahan nih.
Selain offense, defense juga dia sangat berkontribusi menurut gua.
Kayak gitu-gitu. Itu orang-orang yang speedy.
Lu ketemu orang yang udah tahu nih, ini orang pasti geraknya ke sini, ini orang pasti tendensinya ke dalam kah, atau nembak kah, atau dia passing kah.
Itu penting sekali karena kan misalnya persepsi orang tua belum tentu sama dengan persepsi anak.
Warna-warni bunga melambangkan kegembiraan dalam menyambut perayaan peringatan Maulid Nabi Muhammad.
Maksud gue kasian banget Golden State Warriors kayaknya.
Yang pada saat pembahasan itu.
Jadi kita mau komparasi ya Om ya. Ya.
Apa kalau si Blazers tuh tiap tahun ada aja yang.
Boleh nanya-nanya tentang OKC ini kan OKC trade-nya banyak banget kan dari kemarin. Nah, itu tuh. Gimana tuh yo? Next.
Simulator ini juga bisa mensimulasikan berbagai kondisi cuaca.
Kagak sampe anjing, akhirnya dia lay up anjing banget. Gue.
Ken? Penasaran juga sih gue ngeliatnya.
Kayak tahun lalu, ya kayak tahun lalu Aldo kan ke SM gitu kan.
Tapi sekarang udah sekitar yang nggak bisa lagi sekitar 6 kilo, Bu.
Di akun mana ya gue baca ada ini ya.